Baru akan mulai menjabat peranannya pada bulan Juli menggantikan David Hurley. Putri dari seorang perwira militer, Miss Mostyn mengatakan ia menganggap penunjukan tersebut sebagai suatu kehormatan.
Juga mendapatkan keuntungan dari hal ini?
Ketika dibuka dengan cara menggunduli hutan.
Sebetulnya saya masih menganggapnya adalah masa komersial yang sifatnya terbatas.
Diizinkan oleh suaminya yang polisi.
Jadi kalau misalnya kami mau makan gitu di restoran.
Karena dalam AYA, apa yang kami inginkan adalah untuk mempromosikan dan.
Bagaimana kemudian melihat konstruksi peristiwa ini?
Nah, sebenarnya bagaimana cara menghilangkan tradisi kekerasan antara senior dan junior ini menurut KPAI?
Kalau Mas Gibran itu 1 Oktober.
Untuk melakukan sistem zonasi dalam PPDB.
Yang ini lagi kan, di sini ada yang tinggal juga kan, Bu?
Apalagi Jakarta itu kan pemilihnya banyak ya.
Yang dibutuhkan adalah perencanaan.
Dan tanggul itu bisa mengarahkan air untuk menjadi sesuatu yang berguna.
Hanya dalam beberapa jam sudah bisa mendapat 6 kg.
Orang selanjutnya mau bikin sudah nggak bisa, susah.
Kecelakaan terjadi di kilometer 253 Tol Pejagan Pemalang, Desa Kluwut, Kecamatan Bulakamba, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah pada Minggu siang.
Nah, kejurda di Blitar ada klub Warrior itu yang bawa mantan pelatihnya Sinlui, klub Warrior.
Cuma ya itu, memang nggak bisa begitu aja pengen hilang gitu kan.
Dan juga tadi kita tahu ada demonstrasi yang berlangsung di depan gedung DPR Senayan Jakarta.
Jelas pernyataan Megawati yang di awal itu menyebut sejumlah undangan.
Ya udah, next episode divisi putih.
Ajang balap MotoGP akan segera digelar akhir pekan ini di sirkuit Mandalika.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Nah, kalau misalnya kita menggunakan jasa-jasa seperti bayar tunda, sebetulnya bukan nggak boleh.
Itu kita teliti dulu. Penetapan tadi luas danau kan 4.700-an.
Untuk menanggapi atas jawaban yang disampaikan oleh Bapak Ganjar Pranowo.
Eh, tapi ini kembali lagi sih itu yang coach Melvin Filipina itu latihannya di mana sih net itu?
Ya, ada yang disebut sekolah favorit.
Tapi kan ada arahan Bapak Presiden sama Bapak Menteri yang baru, Pak Amran Sulaiman.
Kelompok-kelompok yang terafiliasi.
Ya, dia perlu sesuatu untuk menahan dia.
Karena logam atau emas.
Jadi ini adalah dua kutub kontradiktif yang menurut saya sama-sama keras misalnya begitu.
Hidup di pemukiman padat dan dengan segala keterbatasan.
Pendaftaran dibuka hingga 27 Juni mendatang.
Dia lebih jelas bantu Prabowo Gibran.
Sedangkan untuk makanan mulai dari Rp8.000 hingga Rp55.000.
Kemudian bagaimana kemudian mereka menghitung batu di sungai.
Kementerian Kesehatan mengajak masyarakat berperan aktif.
Apakah dengan peningkatan kasus ini kemudian pemerintah semakin memperketat lagi aturan-aturan tertentu, terutama mungkin juga pada saat bulan puasa ini?
Dengan surat edaran KPK nomor 7 tahun 2022 tanggal 29 Maret 2022.
Sehingga orang tua Ani menjadikan dia sebagai perempuan.
Di dalam Undang-Undang 20 2009 tentang gelar tanda jasa dan tanda kehormatan.
Nah, tadi kenaikan harga barang impor.
Bagi pekerja yang membutuhkan laptop berkemampuan tinggi,
Buongiorno, selamat pagi waktu Milan dan selamat siang waktu Indonesia.
Dan itu menjadi sumber yang sangat luar biasa sekali.
Di sejumlah negara beberapa jenis kecoa juga dibudidayakan dan dimanfaatkan untuk berbagai kepentingan.
Itu dalam PPDB diperbolehkan dan itu sesuai dengan arahan dari Dukcapil ya.
TBM Bina Kreasi Muda itu terlahir karena atas keprihatinan melihat para pemuda yang tidak lagi ngeh dengan dunia pendidikan.
Selama ginjalnya masih bisa berfungsi.
Ke polisi bahwa ini harus dilakukan, harus.
Dengan kesadaran diri, dengan kesadaran yang tinggi, agar menyerahkan diri ke tim gabungan yang sudah dibentuk.
Salah satunya adalah ini rumput gajah.
Dia tetap harus lebih kreatif dengan perhitungan yang lebih maksimal ya.
Tapi ini yang kita bakal wawancarain juga selama pandemi ini dia ini bu, produktif juga.
Hampir setiap hari mereka menyediakan untuk bisa kita nikmati.
Semua saya kasih nama kredit, kredit title nama-nama mereka di lookbook saya.
Terjadi sebenarnya dalam konteks minyak goreng.
Jadi tidak hanya pihak rektor, tetapi memang kemudian sebagai pelakunya begitu ya, ini kemudian diduga dari rektornya itu sendiri yang kemudian ada jaringan di bawahnya begitu.
Sampai jumpa lagi di Weekend Getaway selanjutnya.
Nah, rata-rata ketika BBM naik, sejumlah.
Menanggapi waktunya 1 menit.
Setidaknya gempa sudah terjadi di Cianjur, Jawa Barat.
Apakah Anda memiliki atribut yang dibutuhkan pemberi pekerja, dan lain-lain.
Ini pembicaraan politik yang sudah menjadi hal yang kemudian disampaikan kepada elit Golkar tentang hal ini.
Karena laporan-laporan terkait pondok-pondok pesantren terkait dengan kekerasan.
Dan benarkah ketidakpastian akibat pemilu mulai pudar?
Nah, dikatakan yang lahir Senin ini.
Ada masyarakat di negara lain yang membutuhkan ginjal tersebut.
Antar dua kekuatan ini yang sedang ingin bertemu atau bersatu begitu, Mas Toto?
Karena kalau saya memandang sebagai juris,
Dan mereka itu sangat senang kalau kayak orang-orang kita ini.
Dan waktu saya dites itu saya langsung ditelepon.
Karena kita terlalu lama di luar ruangan.
Nah, ini satu hal mendasar yang harus kita kaji bersama.
Kalian bertiga merasa nggak susah dengan saingan di industri musik Indonesia these days?
Itu nganu ndak tentu, sebab gini.
Tapi memang benar-benar pengen banget.
Karena kebutuhan legitimasi atau validasi dari sosial media.
Yang kita lihat ya, kemudian Arhan juga sama.
Mungkin masih ada orang-orang yang berpikir seperti itu.
Tumiah mengaku hasil panen aloe vera bisa membantu keuangan keluarganya.
Ya kita akan mengalami perburukan lagi.
Ya seperti kasarnya sih seperti itu ya.
Tetapi kita tidak ingin.
Prof, kalau misalnya kita lihat ini tidak pernah tuntas Indonesia dengan kasus jual beli ginjal.
Nah, pas gitu ambrol ini tembok yang belakang.
Nah, kita beralih ke Mbak Saskia.
Buat ngelengkapin belanja bulanan sama buat seru-seruan sih.
Ingin passing ke Leonita dibandingkan.
Cukup kayak banyakin waktu main sama temen lah, kayak gerak. Aktivitas.
Dalam mendorong pertumbuhan ekonomi.
Di dalam pemain lokalnya.
Sudah langsung lagi kontrakan orang lain.
Artinya sudah menjalani berbagai macam ya cerita.
Yang berlarut-larut sampai overdosis, sampai mati tak tertangani.
Lantai 3 kita langsung disambut foto booth yang demen selfie. Iya.
Akhirnya jadi omongan pedagang sendiri. Akhirnya satu pasar join.
Mengenai asal-usul makanan selalu baik.
Mungkin kita akan berbicara lagi tentang festivalnya itu sendiri di masa yang akan datang.
Sinteyong hanya melatih tiga item yang mental, disiplin, fisik.
Atau sebaliknya, tujuannya terpaksa harus ngikutin dari budget yang ada.
Salah satu bentuk perlindungan terhadap kaki adalah dengan memilih sepatu lari yang tepat.
Mereka kembali mencari tempat-tempat makan yang berada di luar dari kafe ini.
Karena itu nggak dapat pengalaman. Padahal dia menurutku lebih bagus dari yang lain gitu loh.
Bahkan mencapai 67% jika merujuk pada data Organisasi Kesehatan Dunia WHO.
Bukankah ini sangat berbahaya jika dioperasikan terus-menerus di tengah masalah yang terjadi?
Harapan terhadap masa depan yang ikut mempengaruhi situasi-situasi.
Ya, tugas saya dari Dinas Lingkungan Hidup.
Kini, Wawan Kusmana adalah seorang sarjana pendidikan akuntansi.
Di satu sisi kita juga belum pernah datang ke Sydney sama sekali.
Bagaimana kemudian dari keluarga?
Pengembangan dari program-program TBM kita mengarah pada kebutuhan masyarakat.
Ada juga instansi dan korporasi yang memberikan bantuan seperti bantuan pengadaan toilet di rumah koran dan pupuk organik untuk dibagikan kepada petani.
Kecoa yang diternakan di peternakan ini dapat memakan sampah dapur yang telah dihancurkan.
E-commerce itu juga termasuk bagian yang berkaitan dengan data analytics yang cukup masif ya.
Kalau 50% dari kalangan partai politik,
Tadi salah satunya digital, mungkin industri digital.
Nggak akan berbuat. Saya berbuat pasti besok gini-gini.
Dan mengaturkan terima kasih untuk kesempatan.
Hal itu seiring dengan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 2 yang diterapkan.
Agar bisa untuk memenuhi ya kebutuhan dapur lah, untuk mengurangi beban ekonomi keluarga.
Jawa Timur pernah masuk zona merah pandemi COVID-19.
Secara keseluruhan jumlah bed ya atau tempat tidur itu ada 343 tempat tidur.
Dan akan diperbolehkan melintas usai Lebaran.
Ternyata ketika kita ajak sholat, dikir, kita bangkitkan kemampuan ruhiyahnya juga muncul juga.
Kini jumlahnya bisa menembus angka 60 sampai 80 ribu rupiah souvenir per bulan.
Tapi ada khas dari daerahnya masing-masing, misalnya seperti itu juga.
Celah tersebut dimanfaatkan tengkulak dan importir untuk menguasai jalur kedelai ini.
Terus atau bahkan ada pikiran-pikiran.
Dan tadi sudah disambut, iya tadi sudah disambut oleh Ibu Ketua Umum sebagai saudara kita kan begitu.
Danau Tondano ini masuk dari satu dari.
Yang tekniknya kita sebut bola salju dan salju longsor.
Ya, alhamdulillah ibu sekarang nggak merasa minder.
Ia membuat konten yang memperlihatkan dirinya memberikan minuman kopi susu instan saset kepada bayinya yang berusia 7 bulan.
Ya, Pak, apakah memang adanya kebijakan Permendag nomor 36 tahun 2023 ini membuat pengusaha resah karena adanya kebijakan ini mengatur ya impor?
Lawan politik di depannya, bahkan termasuk Orde Baru, jangan pernah surut mundur ke belakang.
7,5 triliun lebih subsidi untuk operasional dan tarif angkutan massal.
Pengaruh lain. Begitu juga seorang yang
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tapi bagi saya dialog ini yang paling menarik adalah Pak Hermawan masih tahu Travis Scott dan juga ternyata adalah ARMY.
Jadi kita hubungkan dengan orang-orang yang dekat dengan orang tua kita.
Dan juga pengamat terorisme UI Ridwan Habib. Terima kasih.
Kalau kita tahu informasinya nanti di.
Kalau yang saya rasakan sendiri itu yang paling utama pastinya melek pendidikan.
Nggak akan mudah begitu mereka menggoyangkan tiga tim itu gitu.
Selanjutnya adonan akan digunting menjadi ukuran-ukuran kecil-kecil sebelum disangrai.
Termasuk juga untuk tidak datang terlambat.
Jadi kalau secara teknik kebetulan aku nggak pernah ya yang membantu orang untuk CPR kayak gitu. Oh, betul.
Ya, artinya yang bertanggung jawab terhadap pengasuhan di pondok pesantren itu.
Iya, karena dia kan juga orang Jakarta kan.
Telur. Nah, kemudian yang ketiga adalah potongan kaki, potongan bulu tubuhnya atau sayapnya di sekitar dari area-area spotnya itu. bagian tubuhnya ya,
Ini pun dalam apa pelaksanaannya belum berjalan optimal gitu ya.
Melakukan hal yang sama sih gue harap.
Sampai di Indonesia pun nanti tetap akan di.
Terima kasih sekali analisanya yang sangat mantap, Profesor Burhanuddin Muhtadi.
Dapur ini diawasi ketat oleh Otoritas Keamanan Makanan Amerika Serikat untuk menjaga kebersihan proses masak dan bahan bakunya.
Sehingga memang biasanya anggota DPR juga sudah kembali begitu.
Selain unik, sagu memiliki potensi yang luar biasa bagi masyarakat Indonesia.
Sebenarnya Anda sebelum pernah membayarkan pokok utang yang Anda pinjam sebelumnya.
Dia nggak pakai drug, dia nggak alkohol, tapi dia sakit jiwa. Dan
Yang akan terbang dari Bandara Soekarno-Hatta ini semakin banyak.
Ya, jadi untuk tren ISPA dari data diagnosis nakes tahun 2020.
Dan memilih mengabdikan diri sebagai relawan di Pondok Tetira.
Oke, jadi apa namanya yang dibutuhkan, yang dimau itu tidak tertangkap jelas oleh Menteri Nadiem ya, Anda melihat.
Sebagai marketing di sebuah event organizer pada 2010.
Tidak terkecuali Ibu Mega.
Karena dia tinggalnya di Bekasi, jadi kita ambil tengah-tengah nih ke Bogor.
Rumahnya. Berbagai jenis dedaunan ini dimanfaatkan sebagai bahan membuat kain ekoprint di rumahnya.
Selain bantuan promosi media sosial,
Istilahnya suatu statement yang blunder bagi kami.
Yang berukuran kurang dari 1 meter persegi di bawah tangga.
Semoga itu yang terpilih adalah orang-orang yang terbaik.
Tetapi juga bisa ada komplikasi yang muncul akibat cedera sekunder.
Kalau tahun lalu kan cuma Kelvin, Armando, Neo.
Ini sebetulnya bukan season baru sih, ngelanjutin season yang lama ya.
Prestasi yang tidak secemerlang seperti di masa junior.
Sisi positif dari sesuatu.
Termasuk pemangku kepentingan dan aktivis.
Ayah bunda sampai harus turun tangan untuk menenangkan.
Kampanye mengenai pentingnya kesehatan ginjal.
Ini untuk sementara kami melihat ini adalah pengulangan yang ketiga kalinya.
Yang kemudian diformulasikan sebagai bentuk perselingkuhan.
Pada Perdana Menteri Anthony Albanese dan Peter Dutton yang berisi keprihatinan atas pengkambinghitaman para warga migran atas krisis perumahan yang sedang terjadi.
Seperti semua publik dan rakyat Indonesia mendoakan timnas kemarin.
Cikini menjadi kawasan bisnis sekaligus tempat bernostalgia.
Tapi kalau untuk pasokannya sendiri mudah didapat atau bagaimana, Bu?
Pak, ini anggrek-anggrek yang akan kita budidayakan berarti ya Pak ya?
Banyak sekali tahapan preparation di belakangnya itu yang bisa mendukung. Oke.
Meski begitu, seorang pemilik usaha di kolong flyover Keranji
Lebih canggih, suaranya menjadi lebih bagus.
Yang sedang dipertimbangkan oleh pemerintah federal.
Memang masakan ini dibuat dengan menggunakan banyak ragam bumbu dapur.
Sehingga ya di sini benar-benar habis-habisan juga digemblengnya.
Di klinik ini, pasien tidak boleh ditemani saat masuk ruang khitan.
Masih wacana, tapi kalau memang ini goal nantinya, seberapa siap?
Atau ada faktor lain ini, Bungkus?
Uang jajan doang kayaknya nih. Jajan doang ya.
Menyisihkan 14.997 pendaftar lain dari seluruh Indonesia.
Dan alhamdulillahnya mereka mungkin karena.
Dan itu bisa ditemukan di Instagram kami.
Hingga mencapai suhu ruang agar mencapai kerenyahan yang maksimal.
Bahkan warga negara asing aja sampai bikin lagu khusus untuk masakan asli masyarakat Sumatera Barat ini.
Dulu mikirnya ya semakin banyak pertandingan ya jam terbang lu makin tinggi.
Kaget gitu ya, sambil nangis.
Nanti akan juga diselenggarakan.
Kalau Indonesia ingin menjadi negara makmur.
Dan rasanya apa ya, tidak bisa berkata-kata lah ya.
Kalau dari artinya sih ada.
Masuk harus disiplin.
Yaitu, nah, apakah ada kemungkinan suatu saat nanti ini.
The ruling party PDI Perjuangan.
Nah itu awalnya kita berpikir di Tangerang aja kali ya.
Yang akhirnya iklan-iklan yang masuk pada medium yang digratiskan.
Jadi lancar banget gitu loh dari mulai adanya kartu kredit, kredit tanpa agunan.
Oh, akhir tahun lalu ya.
Berlipat-lipat itu dari mana misalnya.
Pak Dedy, maaf sekali waktunya. Pasti akan naik. Ya.
Lorong sempit menjadi akses warga menuju gang lain di wilayah ini.
Kebiasaan tersebut sudah melekat sejak dirinya berada dalam bimbingan Rohman Gumilar saat kelas 1 SMP atau sebelum adanya TBM Bina Kreasi Muda.
Bagaimana dengan di dalam negeri? Apakah permintaan itu juga ada di dalam negeri?
Dengan menerapkan aturan baru yang lebih ketat bagi para pemegang visa sementara.
Itu usia segitu paling normalnya 18, 20 itu.
Bahwa pencabutan itu dan pidato itu sudah bagian dari permintaan maaf.
Bagaimana review Anda terkait dengan LRT Jabodebek ini?
Kalau kita berbicara tentang kebebasan berpendapat,
Sehingga Satgas di bawah pimpinan Ferdy Sambo sendiri memang.
Dan semakin menjelang kematian,
To make house price growth slower.
Sebab dengan tidur yang berkualitas, artinya kita turut menjaga hidup agar tetap sehat.
Para penderita long COVID ini sudah dalam kondisi yang sehat.
Yang mampu itu mungkin dilakukan yang bayar gitu loh. Oke, Pak.
Karena itu udah masuk jam tidur siangnya Dames.
Beda sama uang fiat atau uang konvensional.
Iya, kadang-kadang kayak minum obat, tapi sekarang udah obatnya agak bagus.
Kalau tadi ini kan dihaluskan.
Berlaga di partai final di Utilita Arena Birmingham, Inggris.
Kan tidak ada yang melakukan untuk kepentingan pribadi dan keluarga Rifana. Bang.
Dari udah beberapa tahun yang lalu kita udah ajarin itu pelan-pelan gitu loh.
Sebagai penjaga hubungan baik dengan negara-negara.
Di bawah alun-alun Surabaya ini terdapat taman bermain papan luncur alias skateboard dalam ruangan.
Perlu dilaporkan juga bahwa tanah yang berada di sekitar kafe ini terlihat sudah terpecah atau terbagi dua.
Kena Nur Atalah memiliki berat badan 35 kg di usianya yang 5 tahun.
Ya kalau bisa ada di
Sehingga mengurangi ketidaktepat sasaran itu tadi.
Karena simpati dengan kasus kerusuhan Makobrimob yang ada napi teroris menyerang polisi itu.
Sehingga ke depan warga juga bisa mendapatkan rezeki begitu ya dari ikan asin yang terhampar luas di sini.
Nggak ada hubungannya ke sana gitu.
Ingat, yang terpenting tetap tenang dan jangan panik.
Relawan sedekah sayur bertugas untuk mendata dan mensurvei lokasi panti.
Atau tidak ada afiliasi yang memberikan kontrol.
Katakanlah kalau kita membuat rumah itu kan ada kerangkanya kan, kerangka yang mendukungnya.
Dr. Erlang merekomendasikan itu dilakukan pada pukul 4 sampai pukul 5 sore saja.
Nah, oleh karena itu akan lebih ideal kalau misal kemudian ruang kekuatan oposisi diberikan kesempatan yang lebih leluasa oleh kekuasaan.
Dikatakan, modal menjadi calon anggota DPR RI antara 1,15 miliar rupiah sampai dengan 4,6 miliar rupiah.
Nah, itu untuk keanggotaannya itu sendiri.
ya ini memang sudah semakin menegaskan bahwa ya sudah selesai hubungan presiden jokowi dengan partai pengusungnya selama tujuh kali ini pdi perjuangan
Pemerintah dan seluruh lapisan masyarakat masih terus berupaya memberi bantuan yang dibutuhkan dengan mengevakuasi para korban.
Dan kita melakukannya bekerja sama.
Bisa mengikat kalau misalnya dia pakai.
Karena memang saya itu nggak terima kan.
Ungkapan pencucian madu sering digunakan.
Apakah benar Mbak Puan sudah bertemu dengan Pak Prabowo?
Satu episode yang saya terbitin barusan itu mengenai
Bu Diana Lestari, terima kasih sekali atas penjelasannya.
Karena apa? Parasit dalam tubuh kecoa itu bisa masuk ke dalam otot kaki.
Mengkonsumsi kurma adalah sunnah Nabi Muhammad SAW saat berbuka puasa.
Salah satunya adalah Madani, seorang pengrajin berusia 64 tahun. Udah berapa tahun nih, Pak?
Tapi Cecil tahukah kalau audisinya akan diberi random piece dalam not balok? Enggak.
Jadi pada saat kita berolahraga di end of our fasting gitu.
Dari proses komunikasi yang intens yang sudah sejak lama dilakukan oleh.
Meski makanan hangat terasa lebih nikmat.
Ya, kasih semangat, kasih support mental.
Besok lusa lagi ternyata anak-anak sudah misalnya memiliki sikap-sikap yang mungkin dianggap kenakalan remaja dan lain sebagainya.
Pada malam hari ini dengan Direktur Pusat Kedokteran Tropis Universitas Gadjah Mada, Pak Riris Andono Ahmad.
Biasanya kita cuma makan satu kali gitu ya.
Supaya bisa juga ikut healing gitu di akhir tahun, Mbak.
Tergantung barang, kecil, besar, berat, ringan gitu.
Itu 169 triliun untuk semuanya.
Padahal luar biasa, dikasih 2000 shekel Mbak Ayu bagi orang Yahudi di belahan dunia yang mau tinggal di Israel.
seperti yang terjadi antara pak s b dengan ibu megawati sukarno putri selama dua puluh tahun ini
Termasuk lari maraton di seluruh dunia.
Nah, situasi ini yang tampaknya kemudian seolah memberikan sinyalemen yang cukup kuat bahwa sepertinya Presiden Jokowi akan mengambil peran yang cukup signifikan dalam konteks menentukan dinamika politik ke depan.
Setiap minggu selama 30 menit setiap hari Jumat.
Itu ada shifting dari kendaraan pribadi ke angkutan umum.
Temen lu di Kejurnas, si Kotaro juga bagus tuh.
Eits, lokasi sarapan di Taman Sari bukan cuma itu saja.
Dan kami juga menekankan modest itu tidak hanya milik baju muslim.
Bukan hanya bisa dialami.
Gitu loh. Ya karena tidak hanya masalah kotor, masalah bau pun di sini juga masalah juga. Iya, jadi
Karenanya, kondisi ini tidak bisa dipandang sebelah mata.
Sementara ini, alhamdulillah belum ada yang membutuhkan untuk perawatan, semoga saja terus demikian.
Itu berkat di komunitas di TBM.
Dan Anda juga bisa tetap aman dalam menjalankan penerbangan.
Wah, langsung liar gitu lah.
Pintu masuk untuk impor ini banyak sekali.
Artinya banyak dong orang-orang yang
Ya, jadi mereka didekatkan dengan alam.
Secara umum, selain menerapkan pola hidup sehat,
Bahwa beliau punya catatan sebagai manusia kontroversial.
Yang di mana terbit 28 November.
Tapi di satu sisi ada rasa bangganya yang luar biasa.
Indonesia Clarissa Aradia yang saat ini berada di tempat produksi ikan asin yang berada di Kalibaru Cilincing, Jakarta Utara.
Dikhawatirkan jumlah warga berbelanja melonjak drastis.
Jenis yang cukup variatif ya.
Karena kita tahu persoalan yang mereka hadapi.
Sehingga tidak begitu langsung berpasangan dengan Anies.
Setelah diturunkan pun dari 700 triliun itu,
Akan semakin meruncing nggak antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi ke depannya ini?
Apakah masyarakat kita juga
Mungkin masih prosesnya di kabupaten kota.
Ini jadi ini keiki ini nempel di inang, ini jadi indukan baru lagi.
Untuk memberantas kekerasan dalam rumah tangga dan keluarga.
Sang ayah yang kerja di luar kota sebulan sekali datang dan memberikan biaya hidup serta berobat untuk Imam dan kakek neneknya.
Tapi ini dingin karena suhunya minus 10 derajat Celcius.
Ini berdasarkan kemampuan ginjal.
Orsidase maupun tumbuh-tumbuhan yang lain itu benar-benar terkikis habis.
Baksonya juga kerasa banget gitu.
Karena kalau nggak diberi zigzag, dia nanti nggak ada ruang buat asap, nggak ada ruang buat panas.
Karena kalau Anda tidak paham nih para pemirsa.
Telah menempuh pendidikan hingga kelas 9.
Kita tidak bisa lagi melihat faktor fundamental.
Apakah karena teknologinya atau Pak Nadiem?
Nah, ini ya pentingnya kita memberikan budaya keamanan.
Dengan cara yang kurang baik lah.
Oke, Mas Ubed, kalau Anda mengatakan ini kemudian ada faktor irasional begitu dalam menafsirkan nomor begitu ya.
Sehingga mudah menimbulkan kegemukan ya.
Yang secara intrinsik terkait dengan es laut di setiap tahap siklus hidupnya.
Dalam pembuatannya, irisan daging sapi atau ayam dibalut dengan tepung dan telur.
Ya, karena tantangan ke depan, seperti yang sering saya sampaikan, 10 tahun yang akan datang tantangannya akan jauh lebih besar kalau dibandingkan 10 tahun yang lalu.
Paling tidak mereka membuang sampah yang di tempat.
Pasti anak-anak klub yang pasti masuk gitu.
Dalam bentuk permainan yang tepat untuk para pemain kita.
Mas Adit, saya ingin tahu Mas, kalau di sana kan informasinya puasanya sekitar 15 jam.
Dan 10 truk tanah liat kasar.
Meskipun nantinya jangka menengah, jangka panjang akan terselesaikan juga gitu.
Anggaran dengan total lebih dari 59 miliar rupiah.
Sudah berapa tahun, Pak, untuk buka usaha ini, Pak?
Srikandi Cup, semuanya memiliki standar.
Dan.
Terus saja membabi buta.
Oleh karena itu sayang sekali kalau bisa sampai masuk ke halaman Markes itu, ya ini perlu dievaluasi memang.
Tepat sasaran, Dispenduk Capil DKI Jakarta akan menonaktifkan 194 ribu KTP milik penduduk Jakarta.
Belum tegas bahwa dia akan keluar.
Jadi gunakanlah hak politik kita.
Dan semua orang pada FOMO.
Menyalahkan migrasi yang menekan pasar perumahan.
Bahwa telah terjadi kecurangan, dalam hal ini kecurangan dalam bentuk kejahatan demokrasi.
Lalu juga seberapa tepat bantuan bantalan sosial maupun pola subsidi saat ini?
Ini aksesoris, buat beli gamelan.
Yang nanti bisa dimanfaatkan beberapa pihak tertentu untuk tahun politik di tahun 2024.
Pasien sudah mulai bisa makan dan secara laboratorium juga terjadi perbaikan.
Untuk belut elek membuat kita bisa makan dengan tenang tanpa takut kantong kita kebobolan. Yang juicy.
Indonesia sendiri mewajibkan pemberian vaksinasi DPT atau difteri, pertusis, batuk rejan, tetanus pada anak.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Konsep dari komentator itu sendiri. Kalau kita
Baik laki-laki maupun perempuan.
Ikan lele yang digunakan adalah hasil dari kolam milik sendiri.
Namun miris, hasil petani langsung disergap oleh tengkulak.
Jadi kita datang ke kampus tanpa booking seat itu nggak dibolehin masuk.
Meliputi sertifikat vaksin atau surat negatif COVID-19.
Ya kan? Dan ini menjadikan siapa produknya nih? Diuntungkan ya brandnya.
Bintang Fortune ini adalah bintang yang di mana dia merubah kondisi.
Hari Rabu, tapi kita tag-nya hari ini. Kalau kita tidak berhalangan.
Salah satunya ada aloe emodin, kemudian ada hidroksialoin.
Melalui sapaan-sapaan bagi mereka-mereka yang punya prospek begitu ya.
Kemudian kita ujung-ujungnya meninggal.
Racun yang dikeluarkan bakteri penyebab.
Jadi kita akan siapkan gitu secara konkret di lapangan ya.
Dan saya siap datang hari Rabu jam 2.
Karena memang tadi terjadi penurunan akibat cuaca buruk.
Jadi mereka atau teman-temannya Yova.
Mantan kapten, nanti rencananya akan menjadi penendang pertama bola yang akan dilakukan.
Kenapa saya harus membicarakannya sekarang?
Adalah kewajiban kepolisian untuk menjernihkannya dengan melakukan satu audit yang independen begitu ya.
Ini Rp10.000, bisa pembayaran non tunai. Tadi udah ya Mas. Ini tiketnya ya. Nih. Terima kasih Mas ya.
Berarti itu ngaruh ya ke yang waktu Kak Wenas ini ya, telat tanding itu ya, dihukum sama coach apa Tangkung eh coach siapa?
Karena kalau kita bicara parkir ilegal, sudah bisa dipastikan akan terjadi kebocoran.
Nah, tapi dibalik itu semua saya kira Kapolri perlu diberikan apresiasi.
Meskipun sudah ada penjelasan dari Kapolri bahwa pelaku bom bunuh diri ini
Ada beragam aktivitas yang ditawarkan.
Lumayan batu-batu yang tadi agak keras yang saya injek, ini berasa di kaki, dia semakin mengecil.
Lagi-lagi faktor kemanusiaan itu yang menggerakkan CNN.
Sekali perjalanan pada trip-trip tertentu, tarif yang dikenakan sebesar 100 hingga 150 ribu rupiah.
Nah, kini tahun 2023 itu harus sudah selesai.
Temen-temen ya pastinya bingung.
Namun hal ini ditentang oleh koalisi dan beberapa anggota parlemen yang menyerukan pengawasan lebih lanjut.
Ya emang sulit ya ini pasti ya.

Pembuatan bata ekspos serupa dengan produksi genting.
Hari ini saya ajak Anda ke area hewan dan main air di Scientia Square Park Tangerang nih.
Anda mencium, pihak Anda mencium aroma potensi korupsi ini dari mana saja ya?
Terus dia main 5. Mungkin di IBL ini.
Ini kan ada dua yang akan dilaksanakan di Ian Potter Gallery di apa State Library itu. State Library.
Dan inilah ketika anak-anak memakan snack-snack jenis ini.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual.
Jadi sekarang menjadi mata pencaharian gitu berlari untuk aku.
Itu adalah yang terpenting kalau dari sisi perspektif pelaku usaha.
Debat akan menjadi showcase yang sangat bagus.
Ini sesuatu yang sudah nyaman dan.
Selama pembuatan jenang atau bubur harus terus diaduk ya.
Nah, ini yang salah satu wow factor ya bro ya. Ketika kita di dalam sini, ini kan suasananya.
Dan meminta konsumen untuk tidak khawatir akan kekurangan suplai.
Nomor 2 adalah simbol dari victory misalnya.
Tapi kalau makan sampai pusing itu kayaknya jarang banget.
Bagian tepi tungku juga harus ditutup dengan tanah liat.
Tetapi kemudian penetapan tersangka dilakukan untuk jangka waktu yang lama setelah adanya proses dimulai oleh penyidik.
Ya kesulitannya ya paling itu tadi. Kalau seandainya TV biasa kan harus pakai set top box.
Sekilas tak ada yang berbeda dari rumah usaha pembuatan jam kayu di Jalan Puntadewa, Kota Malang ini.
Di kota-kota fashion yang ada di dunia.
Justru DPR-nya nggak punya kewenangan sama sekali dalam pengangkatan gubernur dan wakil gubernur.
Kita yang kita gunakan untuk nonton konser ini tadi.
Ini adalah air kecil.
Itu perlu tim ahli yang melakukan investigasi.
Kita ini semuanya termasuk aparat.
Nah, baru 3 hari beroperasi, sederet masalah muncul.
Pastinya sih kalau ini pastinya lebih bersih ya.
Para pecinta bakmi, mari merapat ke bakmi daging legenda.
Yang membawa kucing ke dokter hewan terlebih dahulu, baru menitipkannya ke rumah singgah Klo.
Saya dengar dia mau touring ke Bali.
Untuk sebelah-sebelahan, tadinya kan harus menjaga jarak, betul.
Terutama ini yang menumpang keluarga lain begitu ya.
Dan mungkin ada di antara kita yang tidak puas, yang kecewa.
Tapi ya semoga sisa dari pemain lokal dari Satya Wacana.
Begitu kan yang menjadi salah satu poin yang disuarakan pada siang hari ini.
Tapi juga lokal-lokal, orang-orang lokal banyak yang nggak mau kerja kayak gini.
Mbak Putri, Mas Reza, satu hal yang kita harus lihat adalah saat ini terjadi.
Wajib memakai sepatu yang disediakan pengelola ya, karena lantai cenderung licin.
Kalau respon warga sana seperti apa dalam beribadah Ramadan?
Nah, selain memberikan makan satwa, masih banyak permainan untuk buah hati Anda.
Jadi bukan komersial seperti saat ini.
Aprilia Manganang yang terlahir menderita hipospadia kategori serius.
Sebelum Koalisi Indonesia Maju ini dibentuk pada saat itu.
Dan juga diharapkan mereka akan terbantu.
Pembelian BBM dengan sistem digitalisasi My Pertamina dilakukan untuk mengantisipasi pembelian BBM secara berulang.
Dibandingin sama yang lalu-lalu juga beberapa tahun lalu, sekarang kita udah mulai jauh lebih longgar ya.
Vaksin dengue ini belum masuk ke program.
Seberapa besar pengalaman masa lalu ini kemudian mempengaruhi tingkat emosi dan perilaku seseorang?
Masyarakat suka daging kerbau.
Ini banyak gejolak, Pak. Masyarakat itu bergejolak, mereka merasa ini lahan kami kok dihabiskan.
Yang kedua, bagi pelaku perjalanan dalam negeri dan luar negeri yang sudah mendapatkan dosis vaksinasi lengkap.
Seiring dengan itu, data terakhir dari aktivitas vulkanis Semeru menunjukkan adanya zero korban meninggal dunia di erupsi tahun 2000.
Siapa sangka aliran sungai jernih yang dipenuhi ikan ini.
Yang mereka ragukan itu visum et repertumnya Harsa.
Dan ini dipercaya akibat kelambatan proses migrasi yang tidak dapat masuk pada tahun 2020 hingga 2021 akibat penutupan perbatasan.
Mungkin ada saran untuk pemerintah baik soal komunikasi.
Pintu rumahnya selalu terbuka bagi warga sekitar, pelajar, bahkan pelancong dari luar kota.
Harus kita cek sekali lagi.
Dan biasanya ratusan ribu pekerja atau pengguna dari KRL Komuter Line melakukan transit di Stasiun Manggarai.
Nah, ini memang kebijakannya akan tergantung pihak maskapai.
Kalaupun lama, saya tidak akan egois dengan memaksa kamu menunggu saya.
Masih punya waktu untuk apa ya, maksudnya main apa segala macam.
Sudah 2 minggu ia memilih menjalani terapi zikir di pondok pesantren ini.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Mendapatkan Ibu Sudarmi di Taman Kota, yaitu di Taman Kota Soe, Kabupaten Timur Tengah Selatan. Dan
Nah, di sisi lain memang kemudian.
Mungkin di 3 sampai 5 tahun pertama ya itu harus bakar uang.
Apalagi lu pemain yang cukup penting juga kan.
Nah, itu menurut saya yang sangat perlu untuk dievaluasi, Mbak.
Jam, apalagi kalau di bagian Jerman Utara. Cuman kalau
Karena kalau kita nggak bisa ngehargain diri kita sendiri, gimana orang lain mau ngehargain kita gitu.
Kalau melihat dari Sumatera Barat kan ini dikelilingi dengan Bukit Barisan, tentu ada potensi kerusakan lingkungan yang harus dimitigasi, Bu.
Jadi ada dua model kan, ada yang angkutan massal ya untuk menangkap, tapi kelompok tertentu dia nggak mau.
Yang menggodok para pemuka agama untuk bisa melakukan rehabilitasi sosial.
Yang mana Indonesia dijadikan percontohan negara yang
Sydney Philharmonia Choirs juga.
Baik, Pak, mungkin ini bisa Anda bagikan kepada kami apakah ada informasi terkini bagaimana situasi di Israel pasca serangan balasan Iran?
Apalagi kalau kita mengacu pada undang undang pemilu.
Tidak masuk kepada kasnya Pemda DKI.
Karena kita sambil belajar, oh seperti ini kita cara pengolahan tanahnya.
Albi. Albi, bisa Anda jelaskan berada di mana? Saat ini.
Bahan pangan dan kosmetik dibanding belasan varietas lain.
Pertama, tentukan ukuran sepatu yang tepat dengan memperhatikan hal-hal berikut.
JC, tapi kalau ngomongin karir, sebenarnya kalian bertiga lebih nyaman mana?
Tapi jangan sampai tugas di tim nasional senior ini kemudian menjadi ukuran untuk menilai kinerja dia.
Hari kekurangan sarana KRL.
Daging beku tadi, sapi beku selain.
Serta menikmati kuliner spesial belutnya.
Tiketnya mulai Rp400.000.
Hal yang sama diutarakan Ricky Simbolon, kawan sekaligus lawan yang menurutnya sulit ditaklukkan.
Ditarik, Sini, sini. Aku kenalin ke pelatihnya ini loh dari atas.
Itu ada tanang tu puket ya, dia datang mata tutup.
Seperti apa Anda memandang dinamika proses pemilu ini sampai nanti akhirnya benar-benar diketok palu siapa pemenangnya?
Jadi mungkin sekitar 10 harian itu setelah kami dinyatakan negatif.
Dan juga kita penasaran apakah sebenarnya kita tuh ada masalah gak sih?
Mengingat Selasa sudah harus ada pengumuman ya nih, Bu.
Penampakan langit Jakarta dalam sepekan terakhir masih nampak berwarna abu pekat.
Ataupun saya juga pernah nih ya Mbak menyicil dengan paling minim gitu ya.
Ayo faktanya itu dihadapi.
Sektor elektronik menjadi komponen ekspor terbesar keempat dalam struktur ekspor Indonesia.
Untuk mendukung daya beli masyarakat miskin dan rentan.
Oleh Mas Abdullah Sukri tadi itu penting juga ya.
Bagi anak-anak, melempar bola mengenai pin menjadi sensasi.
Kemudian yang kedua dari platingnya.
Dan fasilitas-fasilitas lainnya. Pemindahan ibu kota negara akan dilakukan.
Hardware yang dibutuhkan kadang sangat mahal.
Ketika berangkat ke Laos, tanpa diduga, tanpa ditarget, saya kan tim underdog nih sebelumnya.
Presiden kelima Republik Indonesia sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Nah, lalu apakah pengasuhan yang kita pindahkan ke pondok pesantren?
Tapi Mevri, masalah online, check-in online ini juga bukan tanpa masalah.
Di sini kita kedatangan pakar-pakar politik nih.
Persebaran yang semoga tidak, tapi bisa terjadi di masa yang akan datang.
Apakah kemudian selama ini berdasarkan evaluasi misalkan bahwa pemilihan gubernur dan wakil gubernur itu bermasalah gitu ya.
Sehingga mengelola atau masuk ke dalam bisnis di klub peserta Liga 2 itu dianggap sebagai sesuatu yang kurang menguntungkan.
Baik juga siapa pun yang diberikan kesempatan untuk berkuasa, untuk memimpin, maupun juga sebagai alat negara.
Jumlah yang cukup signifikan dan ini merupakan salah satu kepastian bahwasanya memang terjadi pergeseran dari uang fiat atau uang konvensional ke uang kripto.
Keluar instannya. Yang ketiga, biasanya terjadi persoalan adanya orang ketiga ya, feel atau will yang
We found that within this 8-year period, around one
Karena kalau gue lihat dari tim manajemen ya, mereka nggak mau ngambil resiko dengan ngambil pemain asing yang baru gitu.
Menurut dosen mikrobiologi Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran,
Sekarang ini kan pemukiman padat penduduk ya Pak ya. Iya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Itu memiliki preferensi masing-masing terhadap medianya.
Untuk membuat opak ladu.
Iya, mendekati DBL tuh.
Yang separuh lagi, yang sepertiga adalah
Jadi dalam satu sendok aja saya udah ngerasain.
Susah ya masuk ke peronnya, jadi dengan troli ini sangat membantu banget. Sementara itu, dalam keterangan tertulisnya MRT Jakarta menyebut,
Untuk melihat langsung bagaimana kondisi harga pangan di pasar,
Nah, akhirnya banyak pegawai-pegawai dari luar.
Tanpa perlu menunggu apa pun, tanpa perlu action apa pun dari player.
Dalam sehari para pekerja biasa mengambil tanah 10 truk tanah liat halus.
Di nomor lari jarak pendek hingga menengah.
Autonomic dysreflexia itu kalau levelnya.
Itu menyatakan mereka sudah berhenti membuat ikan asin sebelum masuk bulan puasa gitu. Waduh.
Yang saya dengar, kebetulan saya sampai sini sudah pandemi.
Hanya beberapa saja pemiliknya.
Adalah balita yang bernama lengkap Muhammad Kenzi Alvaro atau yang biasa dipanggil Kenzi.
Kalau buat saya, bagian tersulit adalah mengumpulkan tanah.
Apalagi kalau kita bicaranya ini dalam konteks Ibu Mega.
Karena dianggap sudah bisa dijalankan tanpa one gate policy.
Kita punya alat yang kita operasikan, ada eskavator PC 200 yang kita operasikan, mengangkat secara mekanik.
Oh ternyata gini tuh main basket kan. Maksudnya baru-baru tahu gitu.
Artinya dari sumber-sumber logistik kemudian yang kemudian bisa digunakan dalam konteks pertarungan kekuasaan di tingkat nasional maupun di tingkat lokal ke depan bisa dilakukan.
Wah, Bapak Pendeta, itu berarti PR bagi saya.
Itu belum termasuk pos, Bu.
Kita punya ada di sini kementerian bicara tentang kreatif.
Lalu nanti kita akan diamkan beberapa menit aja.
Dan mereka akan mendapatkan.
Dan itu langsung terjadi di masyarakat. Nah,
Tubuh, tapi belum tentu orangnya sadar.
Yang ada di kota Hokkien, mereka berniaga di kota Penang.
Pertama kali pastinya juga itu hal yang sangat kita perlu.
yang mengungsi ke bandung pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dengan sendirinya danau ini akan terpelihara.
Jadi mungkin nanti ya liburan summer insya.
Dan kecuali kedua capres dan cawapres tersebut.
Suaraku perlahan menggantikan yang terdahulu.
Terus ya comebacknya Muhammad Saroni.
Ini kan Kampung Muka ini mau nggak mau pasti identik dengan sampah, Pak RW.
Kaltim, DKI, Jawa Timur gitu gitu.
Tai lalat pada umumnya, tetapi wataknya atau perilakunya tuh agak aneh.
Total pembunuhan berantai yang dilakukan Wowon CS memakan korban 9 nyawa.
Untungnya sampai saat ini semua masih berjalan dengan baik.
Hanya saja kalau mau dikatakan minta maaf sebenarnya dengan sudah dinyatakan oleh Presiden Jokowi.
Antara virus dengan bakteri ini.
Itu beberapa aspek aja nanti berkembang di basket ini.
Dia juga bisa berkarya dan ada hasilnya.
Pengolahan pati aren di desa ini terbilang tradisional.
Kalaupun ada penerangan itu karena ada lampu aja.
Jadi memang ada yang tanjakan dan turunan yang curam.
Kapten Teja, ini kan KRI tempur ya ini ya. Iya.
Untuk menunjukkan kesesuaian Anda untuk peran itu.
Sisil, saat ini dirimu aktif bergabung dalam berapa kelompok paduan suara?
Kan terbukti BLT ini jadi senjata politik di beberapa negara berkembang, termasuk juga di Indonesia di periode-periode sebelumnya.
Tapi kan faktanya ini kemudian hal-hal seperti itulah yang menimbulkan polemik yang ada begitu di sistem zonasi ini.
Atau menu olahan roti bakar dengan berbagai topping.
Menggunakan jurus lepet itu sifatnya hanya gimmick elektoral semata.
Artinya sekarang bond trader di seluruh dunia.
Nomor satu itu sebagai satu pilihan.
Misalkan tadi disebutkan asma.
Kalau kemarin di tanggal 28 Pak Presiden sudah meresmikan dan publik sudah diperkenankan untuk naik LRT ini.
Nah, ini biasanya para pelaku seperti itu.
Ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Di akhir obrolan kita malam ini kita ada
Jadi biasanya kan kalau anak-anak PAUD sederajat itu kita pakai alat peraga.
Kita memiliki standar untuk komentator.
Menghadapi ganda putra Malaysia Aaron Chia Soh Wooi Yik.
30%, 40% itu yang selalu kita sebut adalah miskin dan rentan.
Yang selama ini saya kira terlalu lemah aturan PPDB itu menyangkut dua hal itu. Gitu.
Dalam kesepakatan ini ada beberapa hal yang akan dilakukan.
Oke, ini siapa dulu, Bu?
Rekomendasi tanggal 5 Februari.
Mesti dilawan dengan apa strategi yang melawan, mengcounter strategi sesuatu.
Rumah Korang lahir dari kondisi desa.
Masakannya, rasanya beda, nggak tahu kenapa beda gitu.
Jadi banyak faktor sih yang menyebabkan ya.
Jadi anak-anak bisa melatih motorik mereka.
Apakah ada trik-triknya atau tipnya?
Misalkan ada batuk atau sesak napas dengan pola napas yang tidak nyaman ya.
Ini kan kita tahu mereka.
Jadi prinsipnya ada nilainya dulu yang kita pegang.
Sedikitnya 8 orang dilaporkan menjadi korban, di mana telah dilarikan ke rumah sakit guna mendapatkan penanganan medis.
Tapi yang diperlukan adalah komunikasi lewat antena.
Supaya kemudian efektif bisa.
Tapi ketika kita salah siasat dalam mengkonsumsikan pilihan sumber makanan.
Mojokerto menjadi destinasi wisata sejarah dan religi.
Ya, faktor cuaca karena kekeringan itu.
Namun Jalan Tunjungan ini sempat mati suri loh.
Psikotik yang berkeliaran di jalanan.
Dan value proposition-nya atau go to market strateginya tidak dirancang untuk profitable.
Ini kan New South Wales juga luas ya, Ibu.
Masih main sekarang? Boleh, boleh deh.
Di situnya. Dan mudah-mudahan kita bisa kembangin lagi.
Sarana atau menarik masyarakat.
Kan masuk kuliah itu 2014.
Para jemaah terlihat membawa payung untuk melindungi diri dari matahari serta duduk di tenda besar yang dibangun khusus.
Baik pada gangguan sarana, minim terjadi gangguan termasuk dari gangguan operasional, persinyalan dan sistem operasinya.
Jadi menurut saya skema yang ada sekarang atau yang solusi yang ditawarkan oleh pemerintah.
Kekuasaan gitu. Mbak Rifana.
Tetapi ini juga bisa.
Kefasihan demokrasi, kefasihan human right.
Oh, kita latihannya di ini, di Bogor, di Bucket List.
Untuk itu, petani-petani desa perlu mendapat pemahaman.
Dan juga infeksinya bisa meluas ke paru, saluran napas dan parenkim paru ya.
Yang melakukan uji coba untuk mempermudah para pengguna sepeda non lipat.
Yang menyebabkan kematian misalnya.
Kayak mungkin paru-parunya jadi terasa sesak dan lain sebagainya.
Coba deh Anda lakukan anggaran pembagian rekening itu dibagi tiga.
Dalam konteks pencalonan Mas Gibran dan lain-lain.
Ketika mereka terdaftar di Indonesia.
Namun ternyata Pak Musimin lebih banyak lagi mengumpulkan.
Ya, benar. Menurut saya bola basket putri kita ini memiliki kans yang besar sekali untuk bisa berbicara lebih banyak di event internasional.
Yang seharusnya dia lindungi, lalu kemudian juga yang seharusnya dia bisa mengendalikan diri.
Menjamin tadi yang seperti disampaikan oleh Pak Trubus.
Meskipun banyak faktor lain yang mempengaruhi, seperti sudah minimnya hunian di kawasan aliran lahar.
Kemarin, kayak kemarin for example, ada satu orang.
Sementara untuk akhir pekan tutup hingga jam 8 malam. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Andi Cahyadi, pria berusia 55 tahun yang juga kader dari Partai Gerindra.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Garis sepadan danau 50 meter dari bibir danau mendapat pertentangan dari masyarakat.
Dan sistem penanggulangan bencana.
Rohman menjadikan keduanya sebagai contoh bagi anak-anak lain bahwa membaca dan memahami isi bacaan bisa meningkatkan daya pikir untuk melakukan sesuatu yang bermanfaat.
Dukungan logistik itu juga sangat menentukan.
Telah terjadi peningkatan kasus demam berdarah dengue di Jakarta.
Bahkan kalau yang emang dari segi mereka itu emang punya kemampuan dengan kemampuan cepat itu apa?
Baik media massa maupun media sosial untuk memberikan dampak positif bagi masyarakat.
Kalau memang ternyata Anda memiliki tabungan yang sudah Anda persiapkan sebelumnya untuk berlibur.
Jangan menggunakan lift. Dan jika sedang di luar, jauhi gedung, pohon, papan reklame, lampu jalan, atau jaringan berkabel.
Kesehatan mental yang dibutuhkan.
Lama-lama menjadi banyak karena mereka melihat secara sendiri juga.
Jadi tahan diri Anda hanya di angka yang memang Anda mampu.
Berarti gila juga ya. Aku pernah sih, pernah ikut timnas.
Harusnya mereka mendapatkan exposure gitu.
Mereka yang tahu lubang-lubang masalah.
Oleh karena itu kalau kita melihat sebetulnya sebaiknya.
Yang harus dibenahi adalah bagaimana.
Mereka tidak mau lewat pos misalnya.
Mayoritas masyarakat mempersepsi harusnya subsidi.
Wah, pokoknya tenaga anak terkuras deh di sini.
Budidaya reptil melata yang terkenal berbisa ini telah ia lakukan sejak 2010 silam.
Ataupun oleh Densus ataupun oleh kepolisian begitu?
Ya, aplikasi pemantau kualitas udara merinci rata-rata tingkat kualitas udara sejak WFH diberlakukan.
Untuk mengadakan pemilu ini bagaimana?
Contohnya seperti yang Ibu Sri bilang dengan sleepover.
Tujuannya biar ini ada tujuannya.
Awalnya ya itu mulai dari menimbun gitu.
Itu cenderung lebih mudah masuk ke dalam jebakan utang yang untuk konsumtif dibandingkan yang tidak.
Jadi awalnya karena pengen juga berprestasi di bidang non akademik gitu.
Mungkin bisa dikomunikasikan kayak di Qatar segala macam dengan lebih intens gitu. Iya, iya, iya.
Apakah Anda yang cenderung.
Panen pun dilakukan secara beramai-ramai dengan alat sederhana.
Selain itu, dibentuk tim khusus yang selalu memantau keamanan data tersebut.
Melainkan harus disimpan terlebih dahulu.
Tapi itu hal yang menurut saya irasional ya.
Karena ini program yang bagian dari proses pemberdayaan kampus gitu.
Belutnya terasa, lalapan bawang, belutnya besar-besar. Pokoknya recommended di sini.
Berbeda dengan Unpad, jalur mandiri masuk Universitas Indonesia dilakukan sepenuhnya melalui ujian.
Mungkin lo bisa di disclaimer dulu kali.
Itulah kenapa kami para aktivis pendidikan bahkan sampai kami menghadap Presiden Joko Widodo melalui teman-teman di APPI ya.
Selama ini kan ekspor kita itu kan uangnya nggak masuk di Indonesia.
Membuka semua kecurangan-kecurangan pemilu.
Dan terakhir adalah kita mendorong agar Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan juga kembali mengaktifkan nih.
Anies Muhaimin ya yang pertama kali daftar ke KPU. Iya.
Naga api ada, naga emas dan ada.
Sejauh ini langkah antisipasinya sebenarnya seperti apa sih, Bu?
Kemudian juga ada ketergesaan.
Berlokasi di daerah Jakarta Pusat.
Jika stok anakan jumlahnya lagi banyak,
Pencalonan putranya Pak Jokowi, Gibran Rakabuming Raka, dan soal pelanggengan kekuasaan itu memang ya.
ketika banyak wisatawan ramai kesini juga safety
Tadi sempat saya bertanya kepada mereka, mereka mengatakan bahwa seluruh tenda yang mereka gunakan adalah.
Ketika kami berkunjung, ada puluhan siswa Sekolah Dasar Negeri Katongan.
Ada tiga permasalahan pokok yang sebenarnya kita bisa lihat di sini, yang keadaan danau ini.
Akan sangat menunggu momentum pengumuman dari MK di 22 April nanti, Mas Toto.
Oke, saya mau ke Bang Erwin terlebih dahulu ya.
Dan menemukan sekitar separuhnya mengandung fluor tingkat tinggi.
Oh, berarti si SABC itu bukan milik papa lu doang gitu ya?
Dan saya kira melalui jalan-jalan kultural, pertemuan-pertemuan informal, kita berharap akan ada kedamaian itu.
Warna oranye artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Oke, saya mau ke Bang Eriko terlebih dahulu ya.
Dan akhirnya pada tanggal 12 Maret
Kendaraan yang melaju paling depan mengalami gangguan jarak pandang akibat terhalang asap pembakaran rumput ilalang di pinggir jalan tol.
Praktik terbaik dari pemberi pekerjaan.
Cerita cuan di tahun politik juga dirasakan pelaku usaha konveksi.
Diserukan oleh juga masyarakat Indonesia.
Ini. Lalu 2024 tahun besok ya. Nah, ini 2024 gimana nasibnya ini ya? Huruf ini bagus bagi dia. Ini.
Maka perlu saya menyampaikan beberapa hal.
Maka yang kemudian perlu diuji adalah seberapa konsisten partai-partai yang selama ini menyuarakan narasi perubahan di satu.
Dalam sehari biasanya tempat ini menghabiskan 100 kg beras yang dimasak dengan cara diaron.
Kawasan wisata seperti Kuta dan Denpasar, Bali tak pernah sepi dari kunjungan wisatawan baik dalam maupun luar negeri.
Institusi Bhayangkara dituntut lebih transparan dan profesional dalam menangani kasus kecelakaan tersebut sehingga kasus Ferdy Sambo tidak terulang kembali.
Dan mungkin bisa sampai 2 bulan kemudian.
Usai berdoa, perang topat pun dimulai.
Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran.
Bumper nih gitu. Agar.
Tapi kalau semua sayuran ya semenjak musim kering ini udah naik.
Sekitar 1.500 petugas gabungan.
Karenanya, orang tua bisa memberikan perhatian lewat media komunikasi.
Tampil di hadapan awak media.
Artinya mereka-mereka yang kategori administrasi itu belum ada solusinya.
Menanam lidah buaya ini biar nanti perkembangan lidah buaya di lingkungan kita ini khususnya.
Ya tentu kue kekuasaan itu ada yang menjadi core-nya.
Dan segala sesuatunya dikomunikasikan.
Nah, di situlah negara bisa hadir gitu.
Bisa jadi mereka luput dari perhatian.
Bahkan kalau bicara tentang bantuan subsidi upah.
Kita bisa menjadi komentator yang baik ya.
Karena Twitter sendiri melaporkan fluktuasi followers setelah keputusan dan pengumuman Elon Musk ini mengakuisisi Twitter.
Andi memberanikan diri untuk ikut bertarung dalam kontestasi Pileg 2024 di Dapil 3 Jakarta Barat, Jakarta Utara, dan Kepulauan Seribu.
Karena ada sesar gerak yang sampai saat ini juga masih diteliti oleh beberapa peneliti.
Kita siapkan juga Bu Atikoh, Alam, Bu Yeni Wahid, dan banyak lagi juru bicara yang kuat kita.
Minumnya ini kelapa muda, seger.
Jangan sampai kekuasaan itu menjadi sesuatu alat yang ingin dilagengkan.
Ketika memulai perusahaan rintisan atau startup.
Lembaga Survei Indonesia atau LSI merilis 58,7% masyarakat menolak kenaikan harga BBM.
Nama anak perempuan pertama pemilik rumah pada fasad utama rumah.
Jadi kalau misalnya memang makanan agak dingin dikit.
Untuk yang pingin bergabung, tadi salah satu hintsnya udah ada tuh.
Tapi memang sepak bola itu harus diakui di mana-mana banyak faktor keberuntungan gitu.
Oke, jemput ya pon, udah siap kan?
Saya kira yang menjadi catatan adalah.
Sehingga menjadi top team di season kelima.
Masyarakat termasuk pelaku usaha untuk dapat menunggu keputusan resmi dari KPU.
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Sudah di track yang benar.
Nah, bener-bener dulu itu juga ada O2SN.
Ahli, kita juga mendatangkan.
Jadi kita harus menanggapi kondisi psikologis itu secara serius.
Karena pergerakan student banyak sekali.
Adalah dengan membuat sebuah brand ini.
Dalam satu bulan biasa suka banyak menerima pekerjaan untuk menari atau gimana?
Favorit lah buat pendidikan sama basketnya juga.
Berunsur magis, juga religi.
Ataupun penyakit gangguan pernafasan lain, dok?
Ada faktor ekonomi, ada faktor dendam, ada faktor mungkin kecemasan, kekhawatiran.
Yang disiapkan under 2023 pada Piala Dunia yang diundurkan tahun 2023.
Seru di alam sih.
Kita harus memberi pendidikan khusus untuk mereka.
Semaksimal mungkin memikat Mas Gibran.
Rasanya pun manis legit.
Selain itu, ada pula teknik lain, yaitu menggunakan klem alias tabung yang ukurannya menyesuaikan dengan ukuran penis anak.
Ya karena aku seringnya main sama anak anak SMP.
Sambil menunggu air dalam panci bumbu menyusut, panggang daging yang telah dimarinasi.
Sagu ini sekarang banyak sekali difokuskan oleh orang.
Para pengunjung yang datang ke Pekan Raya Jakarta mengaku
Memantau kondisi mereka dan juga mereka bisa menginformasikan ke kita.
Itu akan desainernya, Bu, bukan organizernya kami. Bukan dari Perwira, Kalau
Jadi memang Tuhan Allah itu sudah menciptakan sedemikian rupa bumi dengan segala isinya.
Eh, Cel, tapi lu bagi waktunya itu kalau gue denger interview lu di main basket, lu bener-bener, maksudnya sekolah, latihan, sekolah, latihan gitu terus ya?
Tak ada lagi yang kemudian bisa diharapkan dari Jokowi dan PDIP dan PDIP dan Jokowi.
Kemudian ada catatan di tahun 321 yang kemudian ditulis tahun 300-an.
Cukup baik, memiliki basis masa yang cukup baik, tidak akan pernah surut dan tidak akan pernah mati.
Tapi itu untuk sekolah yang di Jakarta Utara termasuk apa? Termasuk besar atau gimana?
Kita hanya mengerjakan, kita jadikan rutinitas saja.
Masuk tikungan sampai selesai tikungan, mobil itu selalu jalan dalam kondisi menyamping.
Sudah secara terbuka terang benderang ya. Ini berarti titik puncaknya ya, Mas ya.
Untuk meningkatkan kualitas hidup.
Tidak hanya terjadi, tidak hanya dampak dari hujan lebat.
Hingga pada akhirnya memberikan porsi nasi lebih banyak untuk hidangan yang dibawa pulang.
Permohonan adopsi atau menjadi orang tua asuh.
Kita harus sadar bahwasanya orang-orang di luar negeri kayak New York apa segala, mereka.
Biasanya sebanyak apa atau seberapa berat begitu ikan yang biasanya ada di sini, Bu?
Jalan ke mall ke mana karena dia tidak bisa apa-apa.
Jadi kita ya belum.
Iya, oke. Jadi awalnya tuh SMA itu ada ikut kejurnas.
Mas Nugi dan juga Mas Budi Setiarso, kita.
Ada air, gudang-gudang air.
Seharusnya ketika Kepres 83 2012 itu dikeluarkan oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, konsekuensi hukumnya.
joy ya, satu kesenangan. Iya.
Ya seperti ban itu, kalau ban itu kan udah benjol, ya perlu kita ingatkan customer itu, ini Pak.
Makanya sebelum masuk ke debat itu.
Mengenalkan budaya Indonesia itu tidak cukup.
Nah, itu yang menurut saya benar-benar harus dari pihak operator maupun dari produsen keretanya.
Apa saja yang memang menjadi faktor-faktor yang menyebabkan faktor internal tadi.
Sementara teman-teman yang dari SD, TK gitu ya, yang dari early age.
Sambil membawa dupa, mereka berjalan menuju sebuah mata air di Desa Plana, Kecamatan Somagede.
Kita klarifikasi langsung aja ya.
Anita. Baik, terima kasih Dr. Faris Nurwidia atas waktunya. Semoga puasanya lancar, sehat-sehat.
Gue sama jurnalistik juga berarti sama gue.
Namun lontong balap Pak Gendut tetap mempertahankan resep turun-temurun.
Jadi itu kan bisnis istri saya pada waktu itu.
Satu-satu nih. Menarik ya, udah. Jadi kayak mungkin dari yang
Pun juga kadarnya pun berbeda-beda.
Pak Firman, kalau itu mungkin dari sisi bisnis, dari sisi users.
Mas Bas, Anda melihatnya ada keraguan di Presiden Jokowi.
Produk berbahan dasar serangga merupakan cara yang berkelanjutan untuk mengatasi polusi dan kelaparan.
Ini satu karung kalau basah sekitar ya.
Bahkan yang sebaliknya, karena kelihatan mereka fokus di Jawa Timur.
Nanti akan datang akan menjadi patron. Itu yang Ibu Mega ingatkan. Jangan lagi sampai terjadi.

Yang dari mulai sekolah menengah begitu ya sampai pendidikan tinggi.
Sembari menunggu kepastian, masing-masing tim sukses ketiga paslon sudah memasang ancang-ancang.
Sebelumnya, Capaska sudah melakukan pengukuran tubuh saat pertama kali tiba di pemusatan Diklat 16 Juli silam.
Direktur Jenderal Perdagangan Luar Negeri Kemendag Budi Santoso mengklaim.
Untuk fasilitas pinjaman pembayaran uang kuliah tidak memerlukan persetujuan OJK.
Terutama terkait dengan rencana hasil meeting FOMC di Maret ini.
Hanya meninakbobokan Israel State.
Ya, prokes dan jaga kesehatan juga.
Kemudian tangan sikunya harus lurus.
Bisa bertahan. Meskipun PDIP.
Menjadi hal yang sangat vital dan tidak bisa disepelekan.
Tapi bayangan bagaimana kita berhasil untuk melestarikan.
Membuat menu makanan yang bervariatif dan juga tentunya memperhatikan komposisinya.
Namun yang bisa dipenuhi oleh petani kedelai se-Jawa Timur.
Untuk meminimalisasi gangguan tidur,
Itu juga jadi sarana sebenarnya untuk kita menemukan calon pemimpin di tingkat nasional yang sudah teruji.
Karena suap atau karena apa atau karena ada.
Aneh tuh Cen kalau gitu Cen. Kalau sekolah gue dulu.
Kalau misalkan, kalau buat saya itu dari buku itu pengaruhnya berapa ya kalau di persen?
Jadi tapi sebenarnya secara fisiologis sudah mati.
Bila tidak bisa ekspansi, maka tidak ada tenaga kerja baru yang juga akan diserap.
Ketaatan pada konstitusi dan upaya untuk menghadirkan pemilu yang jurdil.
Ganjar Mahfud dan Anies Muhaimin.
Jangan menjadikan pemilu alat melanggengkan kekuasaan.
Beda kacangnya kita tidak digoreng sama minyak.
Bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kalau kemudian uang itu kemarin kami sudah sampaikan sejauh ini dalam perkara ini kan ada dugaan penerimaan 5 miliar ya.
Tanpa TKDN pun juga bisa masuk.
Kebetulan mau ada dinas keluar gitu.
Selama ini yang digembar-gemborkan oleh.
Dan sentralisasi kekuasaan itu sebenarnya berbeda, bertolak belakang dengan semangat reformasi 1998 yang menghendaki ada desentralisasi kekuasaan gitu ya.
Apa ya, pelonggaran pelonggaran walaupun masih ada pembatasan tertentu.
Nah ini jadi ada sisi baik dan buruknya ketika kita membiarkan diri kita menikmati produk gratis.
Tapi kan sepertinya kalau itu.
Bisa meningkatkan pelajaran apa yang dia belum diketahui dari sekolah.
Beberapa dan banyak masyarakat yang dibantu oleh Kang Gugum.
Seluruh elit Indonesia harus bekerja sama.
Wow, saya nggak kebayang loh, karena selain berat, tingkat kenyamanan ya, kalau dipakai juga ada yang bikin nyaman, ada yang enggak.
Di titik-titik mana itu terjadi.
Telur tidak akan menetas dan berjamur.
Sepatu yang penting itu enak dipakai ya, nyaman dipakai.
Alhasil, nasib jutaan penumpang yang bergantung pada mobilitas KRL terancam.
Mestinya, tapi bukan orang-orang yang sekedar dekat dengan pemimpinnya.
Maka dari itu kali ini tim CNN Indonesia akan mengajak Anda untuk melakukan cek kendaraan di salah satu bengkel 24 jam.
Bahkan bila kita tidak punya cukup stok dalam waktu dekat sehingga harus ada tutup toko.
Terima kasih atas insight dari Anda, Mas Ubedillah Badrun, analis sosiologi politik UNJ Jakarta.

Munculnya soal rumor mungkin ya atau.
Juara satu pengelola TBM Provinsi Jawa Barat.
Janet Yellen yang mengatakan mungkin pemerintah Amerika Serikat yang mengambil tindakan untuk.
Misalnya di tahun 1985 sampah rumah tangga menyumbang sampah Jakarta itu hingga 50 sampai 60%.
Sehingga ketika sekarang dikumpulkan, diakumulasikan mungkin sekitar 120-an spesies ya total di Merapi ini jenis anggreknya.
Seperti yang kita ketahui di panti asuhan itu kan masih banyak juga usia-usia SD, SMP.
Jadi ini memang lebih tampaknya terdengar seperti logistically ya.
Kuda-kuda miliknya berasal dari Jawa, berusia rata-rata lebih dari 10 tahun.
Bahwa dia bisa mengkonsolidasikan partai politik.
Dan apakah IHSG akan berpotensi melanjutkan penguatan dalam rentang 6.750 hingga 6.700?
Oleh publik untuk bisa berkuasa.
Terima kasih Bungkus dan juga terima kasih Bang Iwan sudah berbagi informasi dengan kami malam ini.
Masuk pada link tersebut.
Ini pertama kalinya Allegra terjun ke politik dan juga caleg.
Gimana sih kehidupannya pemain basket di Jakarta gitu kan.
Kalau yang generasi lebih junior ini, kalau apes-apes sampai macet, waduh apa yang mau dijual?
Ini penyakit yang ada di sistem atau ada di dunia pendidikan Indonesia.
Tidak percaya dengan KPU ya. Jadi saya
Nah, sampai pagi ini aktivitas vulkanik di Gunung Merapi ini masih terus terjadi.
Agar kepercayaan yang diberikan di pundak kami.
Selain untuk camilan, kerupuk kulit juga banyak digunakan sebagai olahan bahan masakan.
Sebenarnya dari tiap game atau tiap event.
Justru dengan krisis itu kita bisa melihat ada peluang-peluang untuk kita jadi tantangan dan kita kerjakan.
Penerapan implementasi aturan baru ini akan dilakukan.
Bola plastik terus pemukulnya kayak pemukul mainan gitu.
Untuk mengembangkan motorik kasar dan motorik halus mereka.
Kemudian ke Dukcapil misalnya.
Dan tentu saja, para siswa yang ikut berkegiatan memiliki kesan tersendiri.
Meskipun berfokus untuk menampung kucing, Bim Bim tak pernah tega menolak hewan lain.
Yang butuh pertolongan dari penyakit, tindak kekerasan, kelaparan, hingga overpopulasi.
Karena ini kalau bicara Indonesia singkatannya banyak sekali. Ya.
Namun jika tidak berhak, maka nozzle otomatis tidak akan mengeluarkan cairan BBM.
Dan cara ini juga masih terus dilakukan oleh pihak Pemprov DKI.
Itu juga Poltabes Surabaya itu juga disasar oleh kelompok ini gitu.
Tetapi ternyata itu adalah seorang laki-laki.
Dan yang kita butuhkan fashion consultantnya itu adalah.
Sebenarnya dari sejak awal.
Dan biasanya juga disertai dengan embusan angin yang kencang.
Dari Indonesia untuk bisa masuk di Australia.
Kita sekarang coba belajar lipat celana.
Ini menerima setiap bulannya Rp200.000 per bulan.
Yang mengalami krisis ekonomi, sosial, dan bahkan politik.
Dan kita juga tahunya sebenarnya Kak Abraham kan ini ya, Kak Abraham tuh di SMA 1 Balikpapan ya kayak.
Atau komunitas yang sudah saling mengenal.
Pembeli pun bebas bisa menambahkan kuahnya.
Saya harus butuh pendamping.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.
Sehingga bisa lebih mempromosikan dari apa yang dikerjakan.
Nah, oleh karena itu Hippindo melakukan kampanye belanja di Indonesia aja.
Kita semua bisa menuntut satu perbaikan di tubuh kepolisian ini.
Iaminjo u'rangi minjo angkua ta'rua punna nganu taua.
Kita terhubung dengan telemedicine sehingga sebetulnya masih kita bisa upayakan dengan teknologi yang sekarang.
Daerah-daerah itu banyak terjadi kelangkaan BBM itu karena memang ditahan.
Nggak cuman bikin kulit jadi lebih gelap, tapi ada bahaya lain. Kita cari tahu yuk.
Karena kita juga harus menolong hewan-hewan yang terlantar.
Kan targetnya pada waktu program dibuat ada tujuannya.
Soalnya kita di Titipku ini, aku pribadi ya seneng.
Nah, mereka kadang-kadang piringnya atau tempat minumnya mereka tidak langsung cuci.
Menjelang Ramadan, harga daging ayam potong dan cabai terpantau terus mengalami lonjakan.
Datang dan pikiran-pikiran itu.
Dan teknologi pengenalan wajah.
Bagaimana kita mau memberikan arahan atau tarikan perjalanan menggunakan KRL ini.
Nah, jadi sekarang model pengawasan yang diperketat kalau saya sarankan ya melibatkan bukan hanya panitia internal PPDB di Dinas Pendidikan.
Victor Pangaribuan, Nabil Haris, Jakarta.
Mewakili industri yang berhubungan sama darah.
Tapi tadi kita udah ngobrol juga sama lu sebelum kita rekam.
Tinggal petakan tadi itu mudah. Bagi yang sudah NKRI.
Itu kan dari sesuatu yang tidak ada menjadi ada.
Lahir, kita masuk tahun 8.
Tapi mencegah itu jauh lebih baik.
Bahkan ada yang jarak sekolah dengan jarak rumahnya itu dekat sekali, sekitar 100 meter begitu.
Apakah direkomendasikan nih olahraga?
Di usianya yang belum genap 2 tahun, dia memiliki berat badan
Karena mereka minta kami menyusun dulu.
Namun dari sisi pakan, Giant Rabbit membutuhkan lebih banyak pakan.
Juga sangat dipengaruhi oleh perilaku masyarakat yang tinggal.
Atau biasa dikenal dengan Big Lato Lato.
Ternyata ada manfaat yang bisa diberikan oleh kecoa untuk manusia juga bumi ini.
Menurut gue itu bisa sih aturan-aturan itu asal dikomunikasikan dari awal tuh.
Namun kisah Lengger tercatat dalam Serat Centini.
Iklan tersebut sejalan dengan obsesi Australia terhadap olahraga.
Telah menyetujui pemberian diskon 20% untuk jalan tol di Pulau Jawa selama periode mudik.
Jangan sampai salah nanti.
Syndrome. Sleep apnea syndrome ini muncul pada saat anak tidur.
Sebagian besar dari mereka berusia di bawah 40 tahun.
Bisa dibilang saat itu usaha pembuatan sandal menjadi penghasilan utama warga. Ya.
Ada irasionalitas di dalam pemilih kita.
Lalu kemudian Presiden Soekarno memberikan pidato pertanggungjawabannya pada tanggal 22 Juni.
Dan bagaimana pada saat itu juga penekanan-penekanan yang dilakukan oleh rezim Orde Baru, itu kenyataan yang ada dan itu ada jejak.
Baik, jadi sebagai negara hukum, hukumnya harus benar-benar ditegakkan ya.
Baik dalam bentuk fisik maupun digital.
Karena kebetulan cewek gue juga bisa buat susu almond kan.
Kita kawal baik media dan juga publik.
Terus ngelihat iklimnya bagaimana di sana gitu.
Itulah yang membuat sejumlah nelayan dan juga pihak yang bertugas untuk mengasinkan ataupun juga menjemur ikan-ikan asin ini bersyukur hari ini bisa menjemur ikan asin.
Selain itu, tak sulit menemukan koran bekas di daerah Kanreapia.
Di sebelah Mama Erni juga ada Kak Sari nih.
Menurut dokter spesialis paru Balai Kesehatan Paru Masyarakat Purwokerto, Jawa Tengah, Cempaka Nova,
Mengasuh dan mendidik anak-anak bagi orang tua yang sama-sama bekerja sudah pasti heboh.
Nah, harusnya juga karena kata orang tuanya udah nggak bisa ditegakin juga kepalanya kan.
Yang banyak apa namanya pepohonannya.
Dan ketika ditanya, oh ya lengger ya, oh ya ternyata seperti itu.
Pengelolaan PSN atau pemberantasan sarang nyamuk secara rutin.
Iya Kak Imran, yaudah minta.
Bersama dengan Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa dan pengamat politik Universitas Paramadina Khairul Umam.
Beredar sangat cepat di media sosial.
Yang pasti Pak, kita untuk apa kayak banjir itu kalau dulu sebelum hutan kita apa masih bagus itu.
Minimnya fasilitas, dan beban administrasi yang berlebihan.
Jadi bekalnya adalah mau.
Jika membunuh korban sesuai perintah Aki Banyu.
Yang biasanya kalau dimasak itu kan lebih juicy gitu kan, cair gitu ya.
Praktik inilah yang kemudian mendorong adanya reformasi.
Apakah memang lebih dominan disebabkan oleh virus atau bakteri, dok?
Sehingga kita tahu di mana tempat-tempat.
IHSG menguat di pekan lalu karena didorong sektor saham keuangan dan transportasi serta logistik.
Dan ada 3 juri juga di dalam sini.
Atau pengulangan dengan jarak 20 sampai 30, kemudian dilanjutkan dengan sprint, lari sprint.
Per 31 Maret kemarin pemerintah Italia juga tidak memperpanjang state of.
Yang merupakan ex kapal selam KRI Pasopati.
Kalau itu katakanlah dari pihak pengendara mobil itu yang ditetapkan tidak cukup bukti di sp 3, tentu ada proses pra peradilan.
Dampaknya apa apabila tim ini menang atau kalah.
Yang ditetapkan oleh WHO, yaitu sebesar 15 mikrogram per meter kubik.
Apalagi Indonesia Patriot juga kalau gue lihat tidak terlalu
Maka sejak 2020 ia menerima pesanan undangan pernikahan.
Apa yang sebetulnya dibutuhkan dan apa yang harapan masyarakat begitu, Pak?
Seputar literasi dan konseling keuangan.
Dengan tata kelola yang baik.
Kalau pemain bagus pasti masuk first team, second team.
Pengguna jalan lintas itu barangkali tetap kita akan berikan masukan ke depan.
Ya, kami sebagai regulator memang tentu harus kerjasama dengan stakeholders ya.
Motor-motor tuh juga tuh yang kerendam-kerendam.
Aduh, Cak, udah nggak sabar saya mau meliuk-liuk di atas api. Eh, mau icip-icip maksudnya. Ini kita
Memang mesti satu rangkaian.
Pimpinan, anggota, kuasa hukum KPU dan Bawaslu.
Pemegang otoritas kesehatan memang.
Kita tidak ada finansial yang kuat.
Oleh sebab itu pentingnya melakukan perencanaan keuangan dalam hal mengevaluasi kesehatan keuangan kita masing-masing secara berkala.
Namun juga di negara Asia Tenggara seperti Singapura dan Malaysia.
Ya, yang penting bisa naik lah walaupun aneh kayaknya.
Oke, baik. Ini yang terakhir, Mbak.
Dia tetap bisa menjalankan tugasnya dengan baik.
Untuk implementasi digitalisasi sekolah saja.
Ketiga tersangka tersebut adalah MK, adik Indra Kenz.
Juga akan menurunkan angka kematian.
Jadi olahraga. Terus kemudian kita combine sama jumping jack.
Untuk memenangkan pihak-pihak tertentu.
Kita nggak tahu nih apakah kayak gimana.
Anies itu sekitar 2%.
Jadi mungkin kalau kita melihat hari ini memang.
Tapi kalau komunitas muslim di sana artinya termasuk juga warga negara Indonesia.
Ya, bisa direalisasikan dari 71 perusahaan.
Selebihnya, fasilitas pinjaman online itu.
Ini bukan bisnis instan.
Bakauheni Terbanggi Besar Kayu Agung.
Sebenarnya anak Balikpapan banyak milih UWU itu bukan karena banyak yang mau ya.
Yang pertama kita tentunya mengetahui ya, paru ini adalah suatu organ di dalam tubuh kita yang sangat terdampak oleh kualitas udara ya.
Kalau misal tadi disampaikan oleh Bang Erwin bahwa ini adalah bagian dari kontrak politik.
Penting untuk memeriksa apakah industri pilihan Anda itu memiliki persyaratan khusus.
Dan kemudian kita nonton konser tersebut.
Untuk penolakan soal bermasker ataupun juga vaksin begitu.
Sebuah ritual para lengger untuk mendapatkan indang.
Yang mengelola keuangan negara.
Saya saling janji, saling percaya.
Itu terjadi tahun 2019 itu di Kemindung.
Di bandara, tren kenaikan kedatangan tampak di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Di mana wilayah-wilayah yang kita identifikasi yang memiliki suhu cukup tinggi.
Tadi Anda sudah sebutkan ada koordinasinya dengan Dukcapil juga.
Dan akhirnya ketika saya ketemu di kilometer 10, di pace yang harusnya saya berlari.
1825, 1830, ya orang-orang ya apa ya.
Tersangka juga memiliki rumah lainnya di Jalan Blueberry.
Yang menyatakan setuju sekitar 27% ya.
Sayang, ia gagal moncer saat debutnya di level senior.
Karena kalau membaca gestur tubuh Megawati, ini kan aksennya cukup berharap sebenarnya bahwa Pak Jokowi itu juga bisa hadir dan terus menjadi bagian dari keluarga besar PDIP.
Tetapi juga karena DBD ini banyak kasus di anak ya.
Setelah itu, barulah ia menghitung dan mengidentifikasi jenis anggrek apa saja yang ditemukan di setiap habitat.
Ada 11 pemain versus 9 pemain nih Bang.
Siapa yang perlu dijaga.
Yang harus diperhatikan adalah menjaga asupan garam.
Untuk mengetahui apakah ada potensi praktek skimming di mesin ATM yang Anda tuju secara seksama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dalam industri rumahan itu, aloe vera diolah menjadi berbagai produk.
Obong Cak Salim yang ada di Jalan Kalasan, Surabaya. Warung belut dengan teknik memasak flame atau api.
Saya jajal semua, bakalan kenyang maksimal nih. Jadi pilihan pertama saya jatuh ke sate khas.
Sering saya sampaikan di situ, Orsidase itu di habitat suatu mahkota hutan.
Hingga diselenggarakannya festival budaya.
Rendang ya berasal dari protein.
APBN menjalankan fungsi alokasi.
Menariknya, bihun laksa Singapura berbahan dasar tepung beras ini digunting dan dipotong-potong.
Warga yang berhasil menyelamatkan diri pun lebih memilih bertahan di ruang terbuka karena khawatir akan terjadi gempa susulan.
Kemudian juga pengobatan yang tidak berkelanjutan.
Barangnya ya temanya random gitu.
Baik dari masyarakat dari hulu hingga hilir Semeru.
Dan untuk membahas lengkapnya kita sudah terhubung bersama Dr. Faris Nurwidya.
Kg beras, 4 kg cabai, 8 kg bawang putih, dan 20 kg tomat.
Ya, itu tadi tergantung.
Karena kan toh juga Ganjar bukan anaknya Bu Mega.
Padahal mereka sendiri orang Banyumas.
Cuman karena masih ada sisa-sisa energi yang ada di kumpulan sel-sel saraf tadi, sehingga kayaknya dia masih hidup terus.
Dia akan melihat kartu keluarganya, nomor induknya.
Dan kemudian diturunkan sanksinya.
Jadi yang tadinya saya cuma ibu rumah tangga gitu.
Dan bahkan tidak hanya 5 tahun, ya, beliau-beliau semua juga menyampaikan program kerja untuk 25 tahun.
Pembagian zona ini akan mempengaruhi konfigurasi pergerakan paslon beserta partai pendukungnya.
Elektabilitasnya masih lebih baik daripada.
Sangat cocok, habis goes, keluar keringat, bubur sumsum, mantap.
Sutra santung dan tule dengan hiasan payet.
Kita bisa datang ataupun melihat sendiri di laman yang sudah disebutkan di laman Dukcapil DKI.
Kalau kita kayaknya waktu minum.
Nah, makanya kenapa cenderung habis makan di puasa itu.
Pemirsa, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menolak gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh Ketua KPK nonaktif Firli Bahuri melawan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto.
Kalau kami sendiri domisilinya ada di Hamburg.
Sedangkan glukosa yang terlalu tinggi justru tidak baik untuk kesehatan.
Baik, kita akan konfirmasi kepada Jadi ini justru pertanyaan-pertanyaan yang muncul dari kami yang tadi kembali ya, selalu mendampingi masyarakat langsung di tataran paling bawah.
Jadi orang-orang untuk.
Dia lebih baik, lebih banyak untuk hiburan ya.
Tempatnya enak, pelayanannya ramah.
Jadi keran untuk berbayar itu mestinya dibuka.
Karena dia salah satu pemain yang penuh potensi juga sih kalau menurut gue ya.
Alhamdulillah bermanfaat untuk anak-anak karena dimasak sampai.
Yang kedua, kapasitas faal paru secara total juga meningkat.
Kalau temuan Anda seperti apa, Mas Zainur?
Idealnya jangkrik diberi pakan 2 sampai 3 kali dalam sehari.
Bapak tadi katakan stok barang itu dalam masa transisi salah satu hal yang riskan ya Pak ya.
Prone area terhadap kebakaran hutan dan lahan.
Priuk, keras dong ya.
Nggak pernah punya sebuah roadmap.
Soal bagaimana mendeteksi kira-kira pasti ada kan itu?
Kamis itu adalah wataknya agak rumit.
Debat perdana Cawapres pada 22 Desember juga akan dimoderatori oleh
Apa sih yang bikin Pak Daus tuh sama apa namanya adik-adik sama ibu tuh kerasan gitu tinggal di Kampung Muka nih?
Yang disusun oleh Raina Yalop untuk SBS News.
Terkait dengan kemungkinan terjadinya komplikasi.
Ia berharap upayanya ini berkontribusi pada pelestarian aksara Jawa sebagai salah satu kekayaan Nusantara.
Rasa kerupuk udang memiliki rasa dan
Jadi sebenarnya kalau dibilang berdaulat berdaulat amat dalam urusan sepak bola.
Dan menjadi pelaku usaha dengan jeli melihat peluang dari permasalahan yang ada di sekitarnya.
Jangan salah, dalam perkembangannya, tari topeng Ireng sangat beragam.
Antara PSIS Semarang melawan PSS Sleman.
I think particularly when there were housing issues that occurred when the borders were closed, during.

Bila pasien merasa demam akan diberikan obat antipiretik atau penurun panas.
Ya, benangnya kita buat lebih halus.
Oke, Ibu mungkin sudah tahu bahwa ada kenaikan harga dari produk sayuran atau cabai?
Maka dia bisa turun ke saluran nafas.
Karena kami takutkan jika kami menjadikannya semua satu sesi.
Terutama bagi siapa pun nanti yang menang di pemilu.
Halo Bu. Mantap juga nih pantunnya nih.
Kita di Maret awal, kita masih memegang sekitar 7.500 sampai 9.000 ton.
Atau aktivitas yang baru atau memilih hobi baru begitu.
Pelajaran Indonesia ada ekonomi.
Berikut adalah data yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Sur. Sur. Susah, Bu. Nah, itu harus bilang sur.
Baik, terima kasih untuk perbincangan pagi ini.
Lalu ada dua teman korban lagi yang juga mengalami kekerasan.
Karena itu ya kayak suatu tantangan tersendiri buat saya ya.
Walau berada di tengah keterbatasan.
Di rumah saya dekat, jadi saya memang hampir tiap hari lah bersama adik saya dulu.

Terima kasih Pak Indra Charismiadji sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Apalagi video yang beredar terakhir Zakia penyerang Mabes Polri itu.
Dari anggota masyarakat yang tervaksin itu.
Putihnya itu sudah benar-benar hilang. Biasanya kalau aloe vera masih muda itu ada bintik-bintik putih.
Tidak seperti dulu lah.
Serangan ya takut alami lah ya.
Ada satu standar yang telah kita establish.
Sudah menjadi salah satu buah tangan khas dari Tulung Agung.
Porsi dan hidangan yang tepat untuk berbuka puasa nanti. Untuk menggantikan.
Enggak sih. Bayar, Mas.
kita harus pindah ke ikn
Bila dibaca dari kacamata filosofi Tiongkok yang dipahaminya.
8 years, which is quite unexpected.
Apa ya? Kan kalau di warung, di rumah kan capek.
Jadi tiap besok lagi, baru lagi sediakan di tamu. Jadi memang fresh.
Hasilnya kurang lebih tidak ada perbedaan seperti hari biasanya sebelum kebijakan diterapkan.
Jadi perhitungan dalam satu pohon itu kurang lebih 0,5 sampai 0,7 kilogram.
Nah, ini dibayarnya bulanan kepada keluarga 10 juta keluarga yang termiskin tadi itu.
Produknya memang sekarang ini semua sudah siap ya.
Kalau di pengakuan iman rasuli kita mengakui setiap minggu gitu.
Sepertinya memang akan berdampak cukup panjang ya Pak, rantai dampak daripada kebijakan ini.
Dan bisa membuka lapangan kerja untuk yang lain lagi.
Tak hanya alun-alun Kota Batu yang menyimpan kisah masa silam.
Karena obesitas adalah masalah serius.
Tapi ini kan tujuannya kan juga merayakan atau silaturahmi begitu kan ya?
Kapur itu paling banyak adalah senyawanya itu natrium klorida.
Tak luput dari kuliner khas Betawi seperti kerak telur dan es selendang mayang.
Suplai akan terus dijaga melalui jalur distribusi kami.
Di mana pada tahun 2045 nanti mereka lah yang akan mengisi sebetulnya daripada dunia usaha di masa yang akan datang.
Saya kira harapan publik tidak jauh-jauh dari situ.
Ya saya ya pertama tetap nganu, Mas.
Bahkan banyak juga dari kalangan muslim.
Jadi kalau ketika dia merayap di kotoran, di sampah dan sebagainya, nanti patogen-patogen seperti bakteri, salmonella dan sebagainya nempel di sini.
Nah, soal saksi fakta kami.
Inilah suasana agrowisata durian Sindangwangi di Desa Ujung Berung, Majalengka, Jawa Barat, Sabtu siang.
Timbangannya antinya kepada Gibran.
Walaupun Presiden Joko Widodo mengaku belum semua tempat bisa mendapatkan distribusi bantuan secara tepat dan juga secara cepat.
Bersama-sama menjaga ketertiban.
Desainer yang mungkin lebih out of the box desainernya.
Ini adalah gambaran antrean penumpang yang akan melapor untuk bagasi dan juga penumpang.
Gangguan pada pintu hingga rangkaian kereta yang diduga mengeluarkan asap.
Terkenal dengan roti bakarnya, saya memesan tiga jenis roti bakar dengan rasa yang berbeda.
Oh, hobi. Tapi ini banget ya, maksudnya gue dengar dari si saudara gue, si Tasya sama si Maya, katanya papa lu emang demen banget tuh basketnya dari kecil ya.
Agus Supriyatna juga mencari anggota keluarganya.
Maka pada saat itu saya sampaikan.
William Tinsley juga semakin kelihatan.
Contohnya spesimen, alat peraga pencoblosan, spanduk, stiker, kalender.
Dan juga komposisinya mungkin yang profesional akan lebih sedikit dibandingkan dengan kalangan politisi ataupun dari parpol.
Menurut mereka, peluang untuk bisa kuliah di universitas negeri melalui jalur mandiri ini lebih tinggi dibanding jalur lainnya.
Tapi ini yang dituntut oleh rakyat kita.
Atau justru memang mereka justru jauh dari apa yang kita harapkan?

Ya, minta bantuan kepada Ibu Megawati atau stafnya.
Ini kita kalau mau pandangan kita mata yang memakai topeng ini bisa lewat sini.
Atau misalkan cuma muncul aja gitu dari ide Bung Ridwan sendiri?
Uni Eropa secara bertahap menghapuskannya.
Kita juga harus memberikan sunblock atau yang lain-lain ya untuk melihat jangan sampai kulit kita terbakar.
Ini soalnya nyambung, Kak, soalnya pada tahun itu ya nggak tahu kenapa ya, itu kayaknya emang Sumsel tuh lagi bermasalah banget tuh, kan lagi pemilihan gubernur tuh waktu itu tuh. Kalau nggak
Oh, jadi jualan sayuran semanggi itu bukan pakai timbangan.
Dalam tanda petik menjadi kiamat bagi para tenaga honorer atau sudah menjadi cerita kelam bagi tenaga honorer?
Pakai jilbab gitu. Itu sudah ciri-ciri yang harus dicurigai sebenarnya oleh aparat.
Ada nggak sih dia masalah lainnya yang akhirnya menimbulkan gangguan ini gitu.
Karena sampai dengan sebelum dari pemilihan kemarin semua secara kabinet dapat bekerja dengan baik.
Baik, baik. Saya akan coba tanya ke Pak Jayadi.
Kalau disabilitas dan lansia itu 2,4 juta per tahun.
Simbol perubahan lah ya gitu. Jadi.
Diapit gedung-gedung tinggi dan berada di pusat kota Surabaya, sepintas keberadaan kampung ini.
Hubungan sama siapa dia terakhir.
Oh iya, saya sudah di titik tertinggi saya menjadi seorang lengger gitu, maka ada tanggung jawab.
Bagi Anda yang ingin mencoba lintasan ini, alun-alun dibuka mulai pukul 9 hingga jam 9 malam.
Karena kita mesti jaga keselamatan.
Bertandang ke kampung orang, saya tidak boleh sendiri. Ada apa-apa?
Jadi tidak lagi melalui proses-proses.

Ya, kalau yang teman-teman masih seperti ini mungkin ada yang 5 tahun, 10 tahun.
Iya, soalnya kan bareng-bareng ya sama keluarga.
Dia melihat wanita ditembak seperti itu.
Itu kenal beliau sejak tahun 2019 melalui senior saya.
Di kalangan masyarakat yang kelas menengah bawah tampaknya yang paling banyak menyatakan menolak itu.
Jadi sosialnya melalui perempuan.
Yang disebut juga ruang khalwat.
Harusnya mengesahkan rencana undang-undang tersebut. Well, the committee recommended to pass the
Kemudian memang janjian makan sama suaminya.
Tapi kenapa itu terlambat?
Yaitu mereka pedagang kain tenun yang menyebar di Indonesia ketika mereka itu pada minggu ya.
Tapi Kak, itu yang ngajak kakak waktu main basket itu di SD waktu lulus itu masih basket atau enggak? Udah enggak?
Kemudian tadi perkayuan atau industri perkebunan.
Itu kan kita tahu mendahului proses sebelum adanya koalisi masuknya Pak Prabowo ke koalisi pemerintahan Pak Jokowi dalam peristiwa MRT.
Sama-sama kita berjuang untuk rakyat kita.
Kalau aku biasanya sehari itu minimal di piring tuh pasti ada kayak seperempat buah gitu.
Yang satunya lagi lebih bisa memberikan motivasi untuk melunasi.
Ya mereka pada meluk ya karena kami nggak bisa langsung keluar gitu ya Pak ya.
Karena penyakit tersebut disebabkan nyamuk.
Untuk itu, seluruh Capaska diminta mencoba pakaian sambil melakukan gerakan kaki baris berbaris hingga mengangkat tangan untuk mengibarkan bendera dan mengecek kembali kenyamanan di tiap sisi pakaian.
Kebiasaan mengkonsumsi zat adiktif selama puluhan tahun.
Perjalanan menyusuri ibu kota saya lanjutkan ke wilayah bantaran kereta di Jakarta Utara.
Jangan-jangan kalau Pak Jokowi.
Pemilik usaha pisang goreng sambal Roa, Santi, bersama suami membangun usaha rumahan ini di daerah Tebet sejak 2 bulan lalu.
Itulah yang kemudian keputusan yang diambil sehingga kita.
Tapi tetap bahas IBL juga kan. Kita ini udah setahun pas.
Ya aku demen juga yang kayak misalnya edit.
Dan sisa yang di tangan saya ini nggak akan dibuang.
To be well dressed for an interview, it's the
Setiap berhasil memproduksi satu resep olahan, mereka akan dibayar Rp30.000.
Meski bukan penyanyi yang membawakan lagu Ojo Dibandingke pada upacara 17-an,
Kemudian kita melihat dari kondisi lain.
Tetapi data pribadi tetap kita kendalikan.
Kemampuannya tadi membangun aplikasi dan itu seolah-olah dibuat menjadi sebuah terobosan, sebuah inovasi.
Ia mengaku membebaskan pilihan anak-anaknya itu.
Memori tentang kehidupan pemain basket gitu.
Karena udah beberapa kali stok juga, cuma tetap ada gitu.
Sebagai kuliner peranakan Tionghoa dan Melayu, laksa tak hanya ditemukan di Tangerang saja.
Dan dilaksanakan secara terbuka.
Jadi tentu saja ini yang kita sesalkan sebenarnya.
Saya mau ke Mbak Mira, kita ngomongin soal bagaimana pentingnya kesehatan mental.
Tidak bisa memastikan bagaimana apa penyebabnya selain orang tua itu memang pastinya menginginkan bagaimana caranya anaknya diterima gitu ya.
Konsep self love selain baik dilakukan terhadap diri sendiri,
Apakah akar permasalahan yang sebenarnya ini benar benar terkait dengan distribusi, lalu juga terkait dengan adanya mungkin saja ada mafia mafia begitu?
Saya kagum loh, karena kan ibu di rumah ibu rumah tangga.
Aku emang dulunya kan Tanago emang belum ada pro-nya kan.
Yang juga akan ikut berpartisipasi.
Mereka yang tidak memiliki kemampuan untuk delaying gratification.
Dan pada umumnya akan semakin berkembang dengan baik.
Proses penerbitan izin impor daging untuk konsumsi reguler hanya memakan waktu sekitar satu pekan.
Atau negara-negara yang memiliki pengalaman buruk dengan kebebasan berekspresi.
Youtube tuh kalau misalnya Abo ya, Abo nonton.
Law enforcement-nya benar-benar dijalankan.
Ataukah karena selama ini belum diuji coba dengan menggunakan
Yang dipadukan dengan wortel, jagung, buncis, serta brokoli.

Ia mengatakan sebagian besar kapal pukat krill menargetkan tempat mencari makan yang sama.
Seiring berkembangnya fashion muslim, pada tahun 2010 Kami Idea bisa mencetak omset hingga 1 miliar rupiah per bulan.
Yang mana kata maaf itu tentu tidak dimaksudkan seperti hak-hak konstitusional yang dimiliki oleh presiden.
Jadi mereka bisa mengejutkan juga di divisi merah ini.
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Zulkifli Rashid, Ketua Koperasi Pasar Induk Beras Cipinang.
Kita sudah bergabung dengan Deputi Bidang Meteorologi BMKG Guswanto.
Jadi mereka itu memberikan pelatihan-pelatihan di daerah-daerah penduduk apa yang rapat di urban.
Kemudian dalam perkembangannya, menu sop buntut dan buntut goreng menjadi favorit pelanggan.
Nah, setelah misalnya pemerataan itu sudah dilakukan.
Nah, itu sebetulnya boleh dipakai, mungkin sekarang masih ada November dan Desember ya untuk kita nanti liburan.
Mereka buat acara luar biasa dengan tari-tarian.
Sebenarnya sama sih, perlakuannya sama, tapi kan aku yang lebih bekerja keras mungkin karena Koko emang kurang minat gitu.
Yang melintas batas tapi tanggung jawabannya mungkin dianggap tidak transparan gitu.
Yang menurut kebijakan seharusnya seperti kata Pak Febrio.
Atau barang yang sudah diberi campuran.
COVID sendiri memang memiliki spektrum yang luas dalam serangannya.
Untuk menjadi klaim untuk menggait suara di tahun 2024 nanti.
Tapi kan juga ada unsur.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kan orang kenal dulu ya.
Produsen opak ladu harus menjaga tiap potongan memiliki ukuran yang seragam.
Mestinya dari awal dia segera melapor ke aparat.
Sulit tidur atau yang kita kenal dengan istilah insomnia dapat terjadi pada siapa saja dari segala usia.
Ya, itu yang nomor satu yang menurut saya sangat sangat penting.
Mereduksi, mengefisiensi proses proses komputasinya, ya, kompleksitasnya.
Selain itu, postur juga kita harus perhatikan.
Ini kan kasusnya habis perkemahan ya.
Berupa penyerapan produk kedelai langsung dari petani.
Karena warna khasnya dihasilkan dari pewarna sintetis yang murah.
Demi cuan, pecinta hewan khususnya mereka yang bergerak di bisnis pet shop pun membuka layanan dan menambah layanan untuk bisa meningkatkan omset setiap bulannya.
Kalau kerincing itu ini ya sebagai apa ya? Bisa sebagai iringan musik, pengganti iringan musik.
Atas permintaan para konsumen, Alan berinovasi dengan menambahkan.
Namun kekhawatiran terhadap salah satu spesies kunci dalam ekosistem Samudera Selatan semakin meningkat.
Ya, pertama bahwa kita mengapresiasi ya keinginan pemerintah.
Tapi pada saat yang sama harga barang nggak naik.
Itu sampai ke 50% termiskin di Indonesia.
Maka permintaan kita kepada pemerintah.
Semua guru dan dosen di Jakarta bebas PBB rumahnya.
Kita harus menganggap mereka sebagai manusia, jadi hak-hak dan kewajibannya harus perlu dijaga juga. Oke.
Kemudian OPT-nya, Pak.
Untuk bisa merehabilitasi nama baiknya Bung Karno.
Jujur pertama kali aku juga bingung ya harus.
Apa namanya, putusan MK lah ya kan.
Setelahnya entah apakah kami sudah langsung bisa pulang atau bagaimana.
Tapi kita menggunakan yang pendek aja.
They're really irrelevant to the recruitment.
Australia for many years has been leading.
Suasana warung kopi seperti di rumah teman.
Artinya ini langkah pertama yang kita lakukan.
Ada orang-orang tertentu yang mungkin bisa menyikapi sebuah masalah dengan tenang, ada yang emosional.
Pencegahannya adalah kalau misalnya kita, kayaknya kita punya ya memang kecenderungan untuk mengoleksi gitu ya.
Terutama dari pihak korban mengajukan ahli.
Kalau Anda melihatnya kalau penerimaan mahasiswa baru lewat jalur mandiri ini seperti di kampus-kampus, apakah membuka ruang untuk korupsi ya Pak Toto?
Dari DJKA Kemenhub itu tahun 2000.
Perpaduan antara bumbu kacangnya yang medok dengan sayur togenya yang fresh.
Karena gini Mbak, makanan sehat itu juga diperlukan oleh otak kita.
Bill. And I'd just like to say that the coalition has to stop playing politics with this, which
Dibantu ataupun membantu pelaku.
Kita tunggu saja bagaimana solusi ke depannya pemerintah dalam waktu dekat.
Suatu bahan bakaran atau baik itu serasah daun-daun yang di hutan ataupun semak belukar.
Bagaimana kemudian mereka mampu menjaga diri.
Karena mereka selama ini berkutat di sekolah, belajar dan belajar.
Dia Ayu Lestari, Ilham Aji, Jakarta.
Kalau bisa Vietnam kan 98 masih cukup jauh.
Aku merasakan kecemasan dalam diriku.
Oke, naga temennya tikus justru ya. Gitu. Tikus, benar.
Biasanya di bulan non puasa.
Ada perbedaan biaya atau harga vaksin.
Kemudian motornya juga harus memiliki helm dan sudah terisi bensin minimal 1 liter.
Iya, kalau UPH kan misal capeknya capek, terus enggak capek. Kalau ini capek terus gitu. Oh. Kalau pro handles.
Jadi dasarnya Golkar meminta posisi.
Diharapkan adanya pemerataan pendidikan di wilayah wilayah tersebut.
Walaupun sudah terjebak selama 3 hari 2 malam.
Apakah Anda ingin memiliki tujuan?
Demikian tadi laporan yang disusun oleh Sam Dover bagi SBS News. Anda ingin mendengar cerita
Para santri di Pondok Tetirah dibiasakan berzikir setiap kali selesai sholat.
Tempat ini menjadi wadah bagi para lengger di Banyumas untuk mengembangkan bakat mereka.
Tidak boleh menyertakan anggota TNI.
Nah, ini apabila berat badan berdasarkan tinggi badan anak itu melebihi dari persentil ke
Tapi ketika mereka akan pindah memilih.
Terus juga bisa shio kelinci, shio ayam, itu merupakan yang banyak flower.
Warna kulitnya coklat kehitaman dan bertekstur sedikit berkerut.
Nggak perlu musyawarah untuk mufakat ya.
Kejadiannya sih gimana ya, guncangan gede gitu ya, besar.
Hari sebelum hari H.
Yang kondisinya ditinggal mati.
Di sisi lain, Kementerian Perdagangan membantah lambat dalam menerbitkan izin impor daging.
Nah, untuk memasang kaki-kaki robot,
Ada beberapa tips untuk menghindari hal tersebut.
Nah, ada beberapa manfaat yang bisa didapatkan pada ibadah puasa ya.
Karena ini dijalankan dengan full otomasi, otomasi penuh dan tanpa menggunakan masinis.
Pada tanggal 27 April.
Or another, but even within a country like Australia.
Karena katanya lebih cepat ya, lebih cepat apa prosesnya, lebih cepat.
Yang terjadi itu di.
Contohnya ke si band Coldplay ini misalnya memang kita adalah fans beratnya band ini gitu kan.
Pada saat interview menanyakan usia, agama.
Banyak sih, pasti banyak faktor sih kalau itu sih.
Dalam nasi bungkus itu kan semuanya udah masuk.
Dia pelatih profesional, mempunyai teknik strategi yang luar biasa, mempunyai disiplin yang tinggi.
Saya kolaborasi dengan beberapa orang-orang kreatif di negara ini.
Kalau itu memang dikendarai oleh keluarga polisi.
Karena pemrograman biasanya menggunakan bahasa Inggris.
Topeng besi buatannya berbentuk kepala hewan.
Tapi kita bisa memberikan informasi, memberikan edukasi, walaupun mereka tidak menyukai, tapi setidaknya mereka tidak boleh menyakiti.
Tak henti-hentinya mengagungkan asma Allah.
Nah, kalau itu kalau dari sisi pertandingan semifinal kemarin ya.
Itu yang dilakukan oleh partai.
Jadi ini hanya untuk kamar mandi aja.
Bisa kita berikan apa pun untuk mereka.
Tapi lu gak ada ini maksudnya pernah ditawarin atau apa gak ke sana?
Perhimpunan Warga Indonesia Perwira.
Membuat terkejut pertama kali tiba di.
Ya tidak bisa diatur orang.
Sempadan itu adalah memberi garis batas sempadan danau.
Tapi faktanya kan koalisi kita itu terbentuk.
Hal tersebut diklaim sebagai salah satu alasan para petani enggan menanam kedelai.
Terlepas dari upaya terbaik semua orang.
Pelatih Shin Tae-yong menilai hasil ini cukup positif bagi skuad Garuda untuk menghadapi pertandingan selanjutnya melawan tim nomor 1 dunia Argentina.
Cel, kan setahu gue kalau misalnya apa sih Widi itu apa ya, Cen?
Namun, krill Antartika memainkan peran besar dalam menjaga emisi karbon dunia tetap pada jalurnya.
Jadi alhamdulillah saat ini kita one step ahead dikit untuk bisa masuk di situ.
Karena datanya soal jam lahirnya ini belum ketemu.
Jadi inilah yang harusnya kita memang.
Supaya dia bisa punya filter itu aja.
Apakah lebih untung atau justru mengalami kerugian? Ya, enggak.
Hana akhirnya berhenti mengirim uang setelah Siti tidak bisa dihubungi.
Itu pun sudah luar biasa kita bisa masuk di final ya.
Padahal kalau kita lihat pengalaman sejauh ini, adanya pemilihan di tingkat daerah itu menjadi salah satu sarana penting sebenarnya untuk melakukan sebagai tahapan untuk seleksi pemimpin tingkat nasional ya.
Mbak Rifana, inilah yang mau disempurnakan oleh kami.
Tempat wisata yang terletak di kawasan Jatimurni, Kecamatan Pondok Melati, Kota Bekasi ini tak jauh dari pusat kota Jakarta.
Lebih dari 20 pusat belanja di Kota Bandung menjadi titik pengawasan pemerintah Kota Bandung menjelang Lebaran.
Iya, namanya sekarang ganti kayak Jaguar. Iya, Jaguar.
SDM di Kementerian di Kemendikbudristek cukup mumpuni, punya kapabilitas untuk bisa menyediakan apa yang 400 orang ini sediakan?
Dan masalah ini semakin meningkat di seluruh dunia.
Baik itu melalui KTP.
Semoga tidak terjadi eskalasi dari serangan Iran terhadap Israel ini dan juga sebaliknya.
Untuk maju terus, untuk berusaha menjadi
Umumnya itu hari dan pasaran.
Gimana caranya dalam kondisi pandemi seperti saat ini kita tetap bisa menjaga kesehatan mental orang-orang tua?
Kalau tidak dia merangkak-merangkak dan kabur.
Banyaknya kunjungan anak-anak ke TBM Bina Kreasi Muda.
Hal itu tergantung orang tua dalam hal pola asuh dan pemberian makanan.
Itu kan permainan bahasa saja ya.
Tidak hanya dapat menekan perkembangan UMKM di Indonesia,
Tetapi pada akhirnya kontrol atau kendali terhadap pengeluaran kita itu ada di diri kita sendiri.
Agar publik mendapatkan informasi yang utuh untuk sampai pada kesimpulan.
Langsung kemudian Pak Surya Paloh misalnya bertemu dengan Pak Jokowi.
Ya terus ya gitu.
Besarnya potensi retribusi parkir membuat Dinas Perhubungan.
Saya mau profitable dan saya akan terus bertahan di sini. Gitu.
Serta ke bagiannya itu adalah Australia, New Zealand.
Dari US Treasury sekarang turun.
Tidak bisa kita duga kemudian di masa ke depan.
Setiap hari ratusan porsi opor dari minimal 30 ekor ayam tersaji di atas meja makan warung.
Johannes menambahkan, sebaiknya konsumsi kerupuk diimbangi dengan konsumsi makanan kaya protein.
Misalnya Anda mau pergi ke tempat bermain atau Anda mungkin ke suatu destinasi wisata tertentu yang harus ada tiketnya.
Hujan bukan alasan untuk batal berolahraga.
Saya kira itu adalah hasil indoktrinasi para teroris yang sudah dalam masuk.
Telah berkecimpung di bidang jurnalistik sejak 2000.
Apakah ini yang juga membuat begitu mudah atau jaringan ini sulit dan terus muncul?
Anda bisa dengan aman menyimpan uang Anda.
Tidak paham konsep perhitungan bunganya, dan tidak paham konsekuensi akhirnya.
Nah, ini apakah itu dilakukan atau tidak? Ini kan juga harus ada evaluasi ya.
Berbelanja menjelang Lebaran cukup aman.
Kemudian pesawat pesawat tempur juga sudah disiapkan.
Ini sudah kalau hari ini harga beras medium 10.800 di pasar induk DKI dan Jabotabek, saya rasa itu sudah cukup ya.
Kenapa? Karena saksi-saksi yang diperiksa itu juga jumlahnya hampir 100.
Fenomena hujan es ini biasanya terjadi dalam dua hal.
Karena itu saya pikir PSSI jangan sampai lupa terhadap rencana awal perekrutan Shin Tae-yong itu untuk Piala Dunia U20.
Salah satunya yang kini tengah dilakukan oleh MRT Jakarta.
Ini ada aturannya, ada regulasinya, ada undang-undangnya.
Ada reguler, ada juga mingguan pada hari Jumat hingga Kamis berikutnya.
Buka puasa tuh masih stay at home lah biasanya ya.
Pemerintah juga berupaya mengeksplorasi permasalahan seputar biometrik.
Dan itu posisinya kami semua saat dalam tengah pertandingan.
Kalau misalnya bisa meraih juara begitu di Piala AFF?
Yang menetapkan Danau Tondano sebagai salah satu dari 15 danau prioritas nasional yang harus diselamatkan.
Ketika berhasil mengajak partai terbesar dalam hal ini PDI Perjuangan.
Di dalam tubuh kecoa juga bisa terkandung parasit seperti cacing.
Usai dimandikan dan disalatkan, jenazah dibawa oleh keluarga menuju kampung halaman.
Keterangan saksi yang melihat tidak ada.
Maka akan berdampak domino.
Presiden menjelaskan perlunya pemindahan ibu kota.
Kasihan sekali, cuman ya sudahlah kita hormati karena sesama kolega gitu kan.
Tetapi kemudian kita melihat hasil pemilu kemarin.
Iya sih, cuman ya maksudnya.
Iya, dan kebijakan ini pun juga disambut dengan
Didiagnosis kah? Bisa dibilang seperti itu?
Dr. Samuel PK Sembiring atau biasa dipanggil Dr. Sam.
Sebagian besar masyarakat yang tinggal di tepi Danau Tondano.
Biasanya orang selalu membahas resolusi, begitu kan?
Udah 240 resolusi PBB.
Tapi kalau kita bicara mengenai uang kripto.
Misalnya kita punya hobi apa, kayak aku punya hobi olahraga juga selain traveling.
Dan ini yang menyebabkan keresahan.
Saya beruntung bisa mengenal Agus dan belajar menari lengger darinya.
Bahkan yang paling mahal nih Pak di Kalimantan Utara.
Selain itu, Dr. Erlang juga mengatakan
Kan ada diskon, ya, diskon dari tol, diskon dari udara.
Fraksi PKS yang menolak.
E-sport dengan para playernya.
Itu pernyataannya Pak Sugeng tadi, Pak Yusuf.
Aku kan dulu dari emang dari yang KU KU dulu, KU 16, KU.
Serta 2 kg cabai rawit untuk pembuatan sambal.
Ini justru value-nya menjadi naik dan nilai iklan akhirnya menjadi juga posisinya menjadi penting.
Atau mereka dapat berbicara masalah ini dengan.
Di sana terdapat frasa atau kalimat yang mengatakan bahwa.
Mungkin ya sedikit kecapean atau mungkin kurang tidur.
Atau yang sederhana misalnya ada luka.
Yang tentu saja itu sebetulnya kewenangan dari Dukcapil untuk menerbitkannya.
Khususnya di tiga wilayah kerja.
Pengemudi lantas melakukan rem mendadak yang mengakibatkan kendaraan di belakangnya saling menabrak.
Karena biasanya kalau masak tuh secukupnya langsung habis.
Cara lain yang juga bisa dilakukan adalah menyiram dengan disinfektan.
Makanya ya tadi konsep programnya tidak ngambang-ngambang.
Kita bisa redeem merchandise-merchandise yang kita sudah sediain.
Paspor atau apa namanya KTP.
Tembakau kering di desa ini dijual rata-rata 50 hingga 70 ribu rupiah per kilogram.
Ditambah kemarin 2 minggu latihan di Turki dan langsung bertanding.
Istilahnya udah jadi leader lah di Hang Tuah.
Vaksinasi tahap kedua ini, sebanyak 7.000 lansia telah divaksin.
Saya memantau hari ini akan lebih ramai arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta dibandingkan dengan hari kemarin.
Dan ini kita inilah ya Chen ya, ngobrol-ngobrol dari awal karir ya. Mungkin kita udah nonton juga di video Augie ya Chen ya.
Sejumlah warga berhasil menghindari reruntuhan, tetapi tak sedikit pula yang tertimpa reruntuhan bangunan.
Sebaran sesar Cimandiri ini panjang dan membentang.
Dalam sistem zonasi PPDB yang berlangsung di Kota Bogor.
Seperti itu, bisa menikmati air panasnya.
membuat something di IBL nantinya.
Ini misalnya adalah program Keluarga Harapan.
Atau dibungkus menjadi kebiasaan orang Minang.
Nah, giant rabbit ini bobotnya 6 bahkan bisa sampai 9 kg.
Bahkan masih ada potensi ditemukannya spesies baru di masa mendatang.
Kalau tidak ada omni, tidak bisa terjadi engagement yang sesungguhnya.
Itu kan bukan ilmu yang.
Ketika Anda tengah melancong ke kawasan Kediri, bisa nih memasukkan opak ladu ke dalam keranjang belanjaan untuk sanak kerabat di rumah.
Untuk mendaftar jadi di media sosial AYA.
Kini jumlahnya tersisa 3 orang karena pohon aren sebagai bahan bakunya semakin berkurang.
Kita nggak tahu umur, kita nggak tahu rezeki.
Kini 300 kodi diproduksi seminggu.
Apa tim tim dari Jakarta pasti pernah nawarin lo ya?
Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Untuk bisa lebih meningkatkan kapasitas produksinya ataupun kapasitas usahanya.
Misalnya melalui apa? Komunikasi.
Maka toksik itu macam-macam ya.
Di Adelaide hanya 510 DPT.
Asalkan dia percaya dengan ideologi itu.
Semua pencapaian bersama Pak Jokowi.
Baju-bajunya zaman dulu itu kan belum ada baju yang kayak gini.
Dengan tekad dan kemauan untuk belajar.
Sementara ikan lele untuk dikonsumsi dihargai Rp18.000 per kilogram.
Gue sih masih belum boleh tuh pas itu tuh. Nggak tau ya kalau Wenas sudah boleh.
Bagi calon haji yang hendak memesan makanan tertentu dengan alasan kesehatan, dapat mendatangi petugas dapur haji.
Barulah pada kondisi terakhir sekali baru kemudian saya berpikir untuk merelakan.
Nah, penyebabnya yang pertama itu adalah karena saat ini posisi semu matahari itu sudah bergerak menuju ke utara.
Populasi nyamuk Aedes aegypti berwolbachia di kampung ini sekarang diklaim Pusat Kedokteran Tropis UGM sebanyak 82%.
Gempa ini juga menjadi pengingat bagi masyarakat.
Di lokasi yang berbeda, Presiden Joko Widodo menjelaskan.
Yang berada di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Dan pelaksanaannya nanti yang terlibat.
Sendiri ya gitu kan, dan sebaiknya.
Peringkat kita yang saja 175 sekarang udah turun ke 165, sekarang 164.
Kemudian yang baru saja terjadi, informasi Anda saksikan tadi, pembunuhan terhadap anak dan penganiayaan terhadap istri yang dilakukan oleh suaminya sendiri di Depok, Jawa Barat.
Jadi mudah-mudahan sekarang udah mulai agak berkembang.
Tentang perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup.
Koalisi pendukung utamanya Pak Jokowi ini.
Yang menemukan kakak saya.
Tentunya kita juga sambil menunggu ini sama-sama.
Berada di peringkat pertama adalah Provinsi Bangka Belitung dengan prevalensi 7,5.
Peserta Liga 2 menjadi daya tarik dan diharapkan dapat mengembalikan geliat industri sepak bola Indonesia. Namun kehadiran para pesohor tersebut harus
Pembengkakan kelenjar getah bening di leher, sulit bernafas, pilek, demam, dan kelelahan.
Warga diimbau meningkatkan kewaspadaan terhadap lonjakan kasus DBD.
Saya ingin menjelaskan dulu bahwa
Suka, apalagi kalau misalnya ini lagi harga-harga kebutuhan pokok kan ini lagi tinggi-tingginya begitu ya. Dan ini juga tanggalnya tanggal tua kan harus berhemat, THR belum keluar.
Jadi untuk RT-PCR bahkan lebih dari 7 hari.
Satu saja terkait dengan disabilitas.

Bagaimana juga budaya hukum di masyarakat kita gitu ya.
Oke, kalau kita lihat ya, sebetulnya apa sih yang dialami oleh generasi milenial?
Dengan masyarakat yang memiliki kendaraan bermotor.
Kata yang dipakai waktu pidato Jerome Powell.
Kita ajak untuk membuat keterampilan walaupun dari daur ulang sampah ya.
Apakah karena nakal, karena dibully.
Lebih tebal dibandingkan biasanya dan biasanya membentuk titik-titik air yang lebih banyak dari biasanya.
Saat dua roket menghantam, Amin Al-Masri menemukan seorang wanita yang baru saja melahirkan.
Abis kelas latihan PON.
Apakah ini hanya karena jumlah warga kita di dua
Ya, mari kita mulai nge-zoom dan akhirnya sampai sekarang keterusan ya Chen ya.
Lengkap dengan 4 bakso polos di dalamnya.
Meskipun berbagai pihak mengatakan justru itu beban bagi negara secara keseluruhan.
Sehingga ada orang yang mengatakan kecoa itu adalah king of the insect.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sio yang harus waspada itu seperti sio naga sendiri, sio anjing, sio kambing, dan sio kerbau.
Pertama pasti kita akan ajak mereka melakukan evaluasi, Mas Yuda.
Dia terbang jauh-jauh dari Jawa Tengah.
In good faith, we proposed amendments which we think improve the bill. The ball is in the government's court. We'll wait and see what they have to say.
Saya pikir semua akan berjalan sesuai dengan komunikasi yang tentunya telah dilakukan oleh para pimpinan negara kita.
Yang akhirnya membawa beban yang amat berat karena berkat TAP MPRS nomor 33 tahun 67.
Para penumpang selalu dijejali oleh penumpang.
Gunakanlah masker atau penutup hidung dan mulut jika sedang mengalami gangguan kesehatan, terutama gangguan pernafasan.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Ya, tapi sebenarnya gini, saya mungkin mau kembalikan lagi ya.
Tapi yang orang tahu kan Jerman salah satu negara dengan puasa yang cukup lama durasinya ya.
Jadi kalau untuk kucing kita 60 kilo makanan kering.
Tapi sering kita bukan diabaikan, tapi kesampingkan karena rasa yang kurang nyaman itu.
Terutama seandainya bisa menimbulkan penyakit.
Dan Bapak, itu Hari Raya Fun Day itu diselenggarakan oleh Perwira ya, Bapak?
Akhirnya saya menurunkan pace-nya dan kilometer kedua masih overpace lagi.
Jadi dikatakan pada penelitiannya itu paling bagus diberikan di atas 9 tahun sampai lebih tua.
Yang tradisional di antaranya ada nasi babat khas Madura atau tahu campur khas Lamongan.
Ayo semangat, jangan sampai pelanggan menunggu terlalu lama.
Kok saya lihat nama kamu nggak ada di pelatnas gitu kan.
Membicarakan kematian kok biaya.
Kan di Batak namanya onan.
Oke, terima kasih. Jadi kalau kita bicara gangguan atau masalah kesehatan mental, biasanya tuh faktor penyebab.
Lalu kita bisa melihat tips ini penting buat saya dan buat Anda.
Nah, bintang yang kedua itu adalah bintang Fortune.
Berikut ini rangkuman yang disusun oleh Deborah Groarke dan Finn McHugh.
Tinggi maksimum itu untuk suhu itu hanya sampai 38,8 derajat Celcius.
Cara ke psikolog, ke psikiater.
Tapi ketika saya menghadapi mereka.
Pastikan posisinya sejajar ya.
Kemudian data-data itu kemudian kita agregasi.
Karena apabila dalam satu grup.
Ijab kabul keduanya dilangsungkan di gedung pertemuan.
Pembunuhan Brigadir Yosua sendiri.
Nah.
Yang menyampaikan kepada masyarakat itu kan macam macam juga.
Presiden Soekarno dianggap telah mengambil kebijakan yang secara tidak langsung.
Waktu dulunya sebelum di sini kondisi masjid itu seperti apa sih, Mas?
Pria yang akrab disapa Mbah Bagong ini sempat disebut nekat.
Serta kompetensi guru dan dosen.
Kalau memang cuma tahu buat baju, ya tukang jahit aja gitu loh.
Lalu ada juga kartu keluarga yang palsu.
Mereka yang membeli solar.
Kemudian kita ada undang-undang perlindungan anak.
Kita cukup menyerahkan sampah plastik dan mencatat nomor registrasi.
Nah, bagaimana kita cerdas mengkolaborasikan karya-karya kita, garis kita dengan keindonesiaan yang udah dibuat touch global.
Lobster di Kabupaten Pangandaran karena sesuai dengan kontur ya, pantai di kita ini berkarang.
Sampai mendidih atau sayur berubah warna menjadi terlalu gelap.
Meski harus memikul tangga di pundaknya.
Pertama adalah law enforcement, penegakan hukum atau aturan.
Lebaran biasanya konsumsi akan meningkat.
Kopi susu saset ini karena ada susunya.
Ini karena alasan yang sangat berbeda.
Ingin memastikan bahwa konsumen kami tetap tercukupi.
Jadi dia tentunya nggak akan bayar pakai My Pertamina.
Tapi kalau tadi satu lagi ini sempat disebutkan di awal mengenai nutrisi begitu ya.
Stok tidak tersedia, otomatis.
Because they are using computer screens for games, studies, and everything.
Tetapi ternyata kelestariannya menghadapi ancaman.
Jadi langsung saja hanya semacam.
Lonjakan jumlah pembeli terjadi sejak 2 pekan lalu.
Vitamin mineral, misalnya teman-teman mengkonsumsikan suplementasi boleh.
Misalnya kecemasan, misalnya depresi, dan tadi sudah disinggung pikun ya, lupa.
Layanan baca di TBM atau di tempat anak-anak juga sebulan sekali atau sebulan dua kali kita bawa ke alam.
Tidak menyiapkan momentum ini dengan sangat baik.
Memang secara konsisten dia menempati urutan pertama ya, urutan pertama.
Yang kedua, ini juga kita lihat selama beberapa hari terakhir kemarin tanggal 1 sampai tanggal 7.
Keistimewaannya dia itu kuahnya, base-nya ebi.
Restoran yang berdiri sejak Desember 2015 ini.
Iya, apalagi dengan tambahnya tim baru kan mereka kan otomatis kan pesaingnya makin banyak jadinya.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Dokter Uci, kalau misalnya mengingat tadi Dokter Uci
Yang 2 minggu lagi mau digantung.
Ya dokter, kalau kita bicara mengenai tingkat kesembuhan.
Atau apa namanya sistem atau kumpulan tertentu untuk.
Dengan hasil itu dari para santri kita libatkan itu dia merasa puas.
Merupakan salah satu hal yang harus digarisbawahi.
Karena harga gabah pun di daerah juga.
Itu justru akan menjadi kontraproduktif.
Dibandingkan misalnya Silicon Valley yang sudah berpuluh-puluh tahun sebelumnya gitu kan.
Oke, timingnya berarti harus pas juga ya dok ya.
Ya, kita akan melihat seperti apa sebenarnya uang digital ataupun uang yang disebut dengan virtual uang ini.
Dia akan menentukan titik koordinatnya dan oleh sistem itu dikonversi ke jarak.
Adalah Amelia Sakina, alumni ITB jurusan Planologi 2000.
Untuk membahasnya. Selamat pagi dokter, Assalamualaikum.
Bukan hal yang asing lagi. Karena
Maaf, penasihat hukum dan terdakwa itu enggak klop menurut saya.
Man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop. Ever you know.
Selain belajar secara otodidak, ilmu intensifikasi pertanian yang Mujib dapatkan berasal dari pakar-pakar pertanian.
Bisa membawakan lagu-lagu yang teman-teman di sini mudah-mudahan pada tahu dan.
Pokoknya banyak banget yang bisa dieksplor dan sulit ditemui di perkotaan.
Insulin itu hadir karena pankreas kita merilis melalui beta cell ketika ada gula di badan kita.
Karyanya sukses juga untuk Kak Sari ya.
Liter bakteri M4 dan 1 liter molase yang dicampur dengan 40 liter air ini cukup untuk membuat 1 ton pupuk organik.
Hanya kepadanyalah kita berdoa dan hanya kepadanyalah kita meminta pertolongan.
Pertama, kita itu nggak hanya mengundang atau mengajak masyarakat.
Semoga Pak Rio, Pak Jayadi, dan saya sendiri.
Kurma ajwa disebut juga kurma nabi.
Langkah pencegahan yang diwujudkan dalam prosedur internal maupun aturan bagi pengunjung.
Gorden di rumah dinas anggota DPR di kawasan Kalibata sudah usang.
Profesor Upi Kusumawati telah meneliti serangga pengganggu sejak tahun 80-an.
Jadi semua yang berkaitan dengan dalil yang kami kemukakan dalam hal ini.
Yang Anda saksikan saat ini adalah.
Aloe vera bisa ditanam di lahan terbuka ataupun di pot dan polybag.
Kampanye terbuka dengan masyarakat.
Mas Umam, saya ingin membacakan sedikit ya statement dari Pak Sudirman Said.
Karena aku melihat sebenarnya.
Waktu mengukus juga harus diperhatikan.
Lebaran sendiri di April.
Atap menimpa saya, tubuh saya sama suami.
Oke, tapi makin ke sini mungkin awareness orang terhadap kesehatan mental itu.
Dan beberapa wilayah yang belum merasakan dampak dari jeda kemanusiaan ini di antaranya ada di Gaza Utara ya.
Bagi para nelayan danau, keberadaan eceng gondok yang jumlahnya terus meluas menutupi permukaan air.
Itu mungkin metaverse akan ramai lagi atau VR AR itu akan ramai lagi di situ.
Saya berada di Kampung Longkewang, tepatnya di Desa Gasol sendiri, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Kemudian tidak ada deflasi.
Saya kira agenda-agenda strategis kebijakan negara yang untuk kebaikan dan kepentingan publik itulah yang akan mengikat kepentingan bersama.
Agent tapi yang benar-benar mereka kerjanya work harder.
Di sini ada salah satu bakso legendaris yang sudah ada sejak tahun 19.
Dan kalau kita juga lihat seperti Ibu Retno Marsudi, Ibu Menlu.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.
Dan orang sana itu bergerak cepat karena mereka itu nggak turun naik mobil.
Cenderung punya adrenalin atau semangat yang lebih ketika ada tantangan tersendiri terhadap dirinya.
Tapi ya menjagokan langsung jadi peringkat pertama gitu di divisi ini.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Bila cuaca tengah terik, penjemuran hanya memakan waktu 4 jam. Namun bila tengah musim penghujan, pengeringan bisa memakan waktu sampai 2 hari.
Itu Anda perlu melalui beberapa tahap.
Jadi nggak nafsu makan atau jadi
Jari kaki harus memiliki ruang untuk menyebar saat sedang berlari.
Malnutrisi, kucing-kucing yang nggak keurus.
Ia tidak bisa bersekolah dan hanya menghabiskan hari bersama kakek neneknya.
Kayu besarnya ada di sini ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Cuaca panas dan gerah dirasakan oleh masyarakat selama sepekan terakhir.
Jadi untuk biaya ke Hang Tuah itu di kesekian kalinya gitu loh.
Udah ke mereka kok kayaknya udah gawat banget ya.
Setelah diangkat menjadi kaisar pada 2019, Indonesia menjadi negara pertama yang dikunjungi Kaisar Naruhito.
Bahkan yang kecil, yang 2,5, PM2,5 itu bisa masuk sampai ke peredaran darah.
Hmm.
PSSI sudah melakukan yang bagus di Liga 1.
Salah satunya adalah tentang diabetes mellitus dan juga tentang obesitas.
Satu partai dengan Jokowi per hari ini ya.
Koreksi, ya saya pikir.
Apalagi yang dari catatan Anda memang Satgasus ini memang sebaiknya dibubarkan ya.
Jadi untuk membahas sistem politik di Indonesia dan pemilu dan tentang latar belakang masing-masing paslon.
Diikuti oleh 2.500 unit usaha yang mengisi 1.500 stand.
Dan memberi informasi terbaru kepada Anda.
Assalamualaikum, selamat sore Mas Ubed.
Donald Trump sudah membuat platform sendiri.
Kemudian ustadz-ustadz muda yang sangat terkenal banyak sekali.
Hal inilah yang melatar belakangi pecinta hewan ini melihatnya sebagai salah satu peluang bisnis yang cukup menjanjikan.
Para penjahit di Lenteng Agung ini berasal dari berbagai daerah.
ya ini memang sudah semakin menegaskan bahwa ya sudah selesai hubungan presiden jokowi dengan partai pengusungnya selama tujuh kali ini pdi perjuangan
Tumpuannya ada di sini, bukan menggunakan tumit.
Kondisi ini membuat pemerintah pusat menetapkan.
Meski begitu, wali kota Solo itu memberi sinyal siap jika diberi restu oleh partai dan rakyat.
Sungguh bukan sebuah prestasi.
Lalu harus didukung juga dengan beberapa faktor seperti meningkatkan imunitas tubuh.
Jadi kita pasang patok plus 682, kita tarik 50 meter, kita pasang patok di situ.
Setiap tahun ada penghargaan terhadap tokoh-tokoh bangsa yang diperoleh gelar pahlawan nasional.
Hadir, dia ngambil kelebihan gula itu.
Jadi memang ada sisi konsekuensinya.
Seperti yang WHO juga sebutkan bahwa
Sherry Nagib ini bekerja di Australia Post.
Setelah melalui sejumlah pertimbangan, salah satunya masih berlangsungnya masa pandemi,
Dan mengedepankan kesehatan, kebersihan, dan kenyamanan hewan.
Ataupun simbol laga dan juga elemen kayu.
Gitu ya. Terima kasih sekali Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga.
Selanjutnya kami berikan kesempatan kepada Bapak Prabowo Subianto.
Udah gitu. Mungkin itu bisa.
Yang penting tetap menabung dan tidak berutang saat berlibur.
Kita jangan lupa ingetin lagi, jangan lupa follow media sosial Eran. Iya.
Sudah merasa tidak bersemangat lagi untuk ikut tes ya.
Peralatan rias, sisir dan tusuk konde diletakkan di atas makam.
Nah, jadi semakin tahu ya, tapi bukan cuma lewat kulinernya aja nih kita bisa pelesir ke negara-negara lain.
Ini biasanya banyak nggak sih Mas masyarakat yang ke sini untuk ngecek kendaraan Mas?
Apakah senior senior ini kemudian bisa melakukan tindakan apa?
Dengan kekuatan yang bersatu.
Tetapi nanti untuk jangka menengah, jangka panjang.
Kalau pasien merasa mual dan muntah, akan diberikan obat penghilang mual dan seterusnya.
Menjadi sebuah komunitas kesehatan mental.
Itu diberikan kemudahan untuk mengambil pinjaman yang lebih kecil-kecil tapi tanpa agunan.
Namun, sebelumnya wajib mendaftar di website Wisata Kreatif Jakarta dan membayar Rp100.000.
Seperti makanan sehari-hari itu.
Tentunya laptop dengan spek tinggi ini memang harganya cenderung lebih mahal dari komputer desktop.
Tentunya, tentunya karena dari perhitungan kita astrologi paling.
Subsidinya dinikmati oleh orang yang berhak.
Tahukah Anda kalau gado-gado ini sudah muncul di Jakarta sejak tahun 1950-an?
Ia berharap busana rancangannya bisa memberi inspirasi.
Apa komentar Bapak terkait hal ini, Pak?
Menarik semua nih topik-topiknya nih. Saya.
Wah, paling nggak ada 10.
Ini artinya data mereka mungkin lebih terlindungi oleh apa namanya, tidak bisa dipakai oleh apa namanya, pengembang platform.
Kalau dengan Permendag 36 tahun 2020.
Sudah membacakan nota pembelaan atau pleidoy di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tengah proses mengukus, tambahkan sedikit air agar ketan menjadi semakin lunak.
Nah, ini tim Aspro ini masa transisi atau mempersiapkan saya untuk menjadi atlet di kemudian hari.
Buah memang merupakan hal yang penting bagi kesehatan karena memiliki segudang manfaat.
Oh, berarti kayak model-model si Safira gitu belum latihan dong ya?
Sengaja tidak melakukan eksekusi penalti dengan benar.
Tak mudah sepertinya memberantas jaringan sindikat penjualan ginjal ini.
Ya, dijual bebas sekali termasuk di online.
Tetapi juga di saat yang sama.
Menurut saya sih kalau udah ada edukasi dari pihak gitu ya untuk disampaikan ke masyarakat.
Nah, tentang makanan itu berarti banyak stolnya itu.
Berarti penumpukan sampah.
Bahwa sebuah proses komputasi yang butuh 1 juta tahun itu bisa diselesaikan dalam 200 detik saja.
Jadi siapa pun yang tertarik sama Indonesia dapat bergabung atau mencalonkan diri.
Adalah bagaimana untuk membantu di salah satu aspek segmen.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Faksi di tubuh Polri yang.
Bahwa lagi-lagi ke soal tata kelola.
Nah, dengan menempatkan dana darurat di instrumen investasi yang low risk ini,
Terus tadi kan cuci tangan dulu pakai hand sanitizer, tes.
Namun jika memang harus dipanaskan, tidak boleh.
Sebagaimana diatur di dalam Perma 4 2016 bahwa pra peradilan itu tidak memeriksa materi pokok perkara.
Saya ingat salah satu teori atau kemudian hipotesa begitu mengatakan bahwa.
Eh.
Bersama-sama ya pada waktu itu bersama saya.
Secara bertahap sejak 2018 hingga 2019.
Penyelamatannya adalah kita sudah melakukan penetapan sempadan danau, Pak.
Stabil saat lagi menikung. Dari basic banget, kita belajar bikin donat dulu, how to control the RPM.
Jadi tidak ini itu tidak hanya apa istilahnya showcasing baju hanya terus orang yang nonton harus orang Muslim atau berpakai jilbab.
Yova mendirikan ada satu komunitas.
Dan yang menarik adalah sambal merahnya nih. Tuh.
Untuk dijadikan sebagai instrumen dari para kandidat.
Tak hanya terapi kesembuhan dengan berzikir dan pendekatan agama, santri-santri di Pondok Tetirah juga tetap mendapatkan pengobatan medis. Trihardana bekerja sama.
Bahwa alutsista yang diberikan oleh Amerika kepada Israel itu sifatnya donor.
Jangan pernah kita memberikan yang seminim mungkin untuk guru.
Tapi kalau dia sangat sangat tidak bagus.
Itu membebani 40% termiskin itu berapa?
IKN nomor 3 2022 supaya dalam waktu 2 tahun, yaitu 15 Februari nanti, itu sudah ada perubahan Undang-Undang DKI Jakarta.
Istilahnya terpaksa untuk bagaimana caranya saya menyiapkan mereka ketika nanti misalnya saya nggak ada.
Kenaikan harga yang terus terjadi menyebabkan pedagang mengalami kerugian karena berkurangnya jumlah pembeli.
Itu kita membuat piket untuk menjaga korban.
Kalau terjadi tindak pidana seperti ini dan kalau terjadi anak anak kita yang dititipkan ya.
Bernomor lambung 410 milik TNI Angkatan Laut.
Jadi menurut saya tidak mengagetkan kalau kemudian inisiatif ini mungkin saja memang datangnya dari Pak Prabowo.
Dia bisa digunakan untuk bikin senjata.
Ada apa seperti yang diusung oleh sahabat kami di nomor satu, ya sah-sah saja sebenarnya.
Di dalam perut kecoa itu ada beberapa mikroba yang membantu mengurai bahan organik menjadi anorganik.
Total kerugian mencapai belasan miliar rupiah.
Namun sebenarnya selain bisa dibagikan kepada orang-orang terkasih, penting bagi kita untuk mencintai diri sendiri.
Kalian angkat enceng gondok ini ke darat, jangan sampai di air lagi.
Blus dan rok yang sudah dijahit dengan kain yang disampirkan ke pundak membuat saya merasa bak gadis India.
Satu problem yang gak mudah sebenarnya untuk diselesaikan gitu.
Selanjutnya, buat adonan cair seperti ini.
Cnn Indonesia itu tentu juga melihat dan mengapresiasi.
Ya, orang-orang itu akan mencari sekolah-sekolah yang dianggap unggul.
Namun para pegiat konservasi seperti Alan Allister mengatakan.
Kaki dilempar juga, terus tarik, lempar, tarik, lempar, tarik, lempar.
1 kilo beras. beras, Seperempat gula.
Emang terkenal sih Sinlui benar kalau di Surabaya.
Ya, apalagi zaman sekarang ini Australia lagi kekurangan apa tenaga untuk security.
Sementara mereka sudah bekerja.
Namun demikian situasi di Gaza masih tetap mencekam.
Karena ya udah nasi sudah menjadi bubur. Iya.
Kan saya belum membaca itu karena tujuannya itu kan baru disampaikan pada halaman 200 kan itu.
Australia juga kita tahu dan tergantung musim season.
Mungkin Pak Gubernur mungkin akan jadi kipernya nanti, akan menarik juga sih nanti.
Jadi bayangin ini dari pelosok yang ada di Sumatera Selatan dan di Kalimantan Selatan.
Tapi melindungi anak-anak, memastikan anak-anak terpenuhi haknya.
Aneka minuman rempah di Warung Bahjo hanya dibanderol seharga Rp8.000 per gelas.
Program vegetarian dari bareng Royal Progress.
Kalau biasanya lahan kolong flyover dimanfaatkan sebagai taman,
Yakni keberadaan makhluk tanpa kepala dengan pakaian seperti pendekar.
Menurut dokter spesialis mata Pusat Mata Nasional Rumah Sakit Cicendo,
Para pendengar sekalian, para peneliti di Perth menemukan bahwa layar komputer lebih mungkin berkontribusi terhadap perkembangan miopia dibandingkan layar ponsel.
Membludaknya pengunjung di pusat belanja yang tidak bisa diprediksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Takut dan seterusnya, itu yang wajar karena kita sadar there's something not right about it gitu ya.
Koordinasi dengan pemilik kontrakan ini seperti apa sebenarnya Pak Erwin?
Kalau hanya mengandalkan aparat keamanan, apalagi TNI, Polri saja, atau ditambah BNPT sekalipun.
Apalagi dengan nanti akan bertemu Dior Lowhorn dan Elijah.
Jadi kalau orang Jerman dibilang ngeyel sebenarnya enggak ya.
Kedua, kalau sampai yield obligasi pemerintah.
Nah, cuma ya itu, saya sudah saking terlalu lamanya itu sudah jenuh.
Dan yang menarik adalah mungkin di bulan Mei malah justru ekspektasinya sekitar 5%.
Memasarkan offline, tapi kurang di online.
Obat yang memang paling dibutuhkan, yang paling urgent saat ini.
Dari SD, SMP, SMA, kuliah, sampai udah kerja juga masih ikutan choir. Waktu itu pernah juga ikutan.
Dari satu siklus, yaitu siklusnya periode 9.
Sulit dipenuhi di batas waktu yang ditentukan, yaitu per 10 Maret.
Baik, kita tunggu persidangan apakah akan ada nanti kejutan yang akan dilakukan oleh Firli mengungkap beberapa pihak yang mungkin ada juga dugaan terlibat kasus tertentu.
Ceron Tania Karapa, salah satu pengusaha rumah makan, menghidangkan berbagai olahan ikan yang dihasilkan dari Danau Tondano.
Nanti akan diperlukan oleh tanaman.
Seperti pisang goreng, kolak, dan sup buah.
Polri bisa membuka kasus ini.
Bersama relawan lain, Wawan bertugas memilah buku, menyortirnya di rak buku, sampai merawat buku-buku di TBM Bina Kreasi Muda.
Namun pastikan Anda membelinya di tempat yang bersih dan tidak berlebihan.
Saya kira ini sesungguhnya fenomena gunung es.
Selama ini dengan vaksinasi program ataupun gotong royong ya.
Kan tugasnya beda kan gitu. Kalau ini.
Kegiatan seperti ini bertujuan agar Pondok Tetira bisa mandiri dalam hal pangan, karena bahan pangan untuk dimasak berasal dari hasil panen sendiri.
Yang bisa ke mana-mana, tidak struktural.
Dengan level ketua KPK bukan perkara yang mudah ya.
Tapi juga dapat digunakan sehari hari.
Karena politik makin memanas Ran ya.
Sejauh ini yang Mas Rianto lihat, respon dari orang-orang di sana, orang-orang di luar negeri ini terhadap Lengger Lanang seperti apa respon mereka?
Oke, nah kalau di video yang kita saksikan bersama ini.
Kan anak itu nggak setiap bulan itu terus naik, naik, naik terus itu enggak.
Maksudnya takutnya ada pemain asing yang mungkin ada pemain yang asing yang jadi tertunda main di liga luar.
Yang mampu berbuat hal-hal yang di luar.
Sentralisasi kekuasaan dan kemudian itu akan memberikan kekuasaan kepada presiden khususnya untuk bisa menentukan siapa yang akan ditunjuk untuk menjalankan kekuasaan yang sudah di.
Dimaksimalkan oleh petugas penyelamat. Terima kasih untuk laporannya, jurnalis Transmedia John Nedi Kambang dari Sumatera Barat. Selamat kembali bertugas.
Tapi kalau memang ada pihak pihak yang berpendapat bahwa ini memang terkesan diulur ulur gitu ya, saya melihat memang ini perkara cukup lama gitu ya.
Yang menyebabkan orang menjadi gangguan jiwa berat.
Terus ngerasa kayaknya ini perlu bantuan kayak healthcare.
Belasan warga sedang berlatih tari topeng ireng.
Karena yang selama ini tes yang dilalui itu memang cukup berat.
Setuju apa nggak setuju kalau di.
Kalau dari Bang Yos sendiri sebagai Kepala BIN 2015 hingga 2016.
Ada yang menyasarnya B2B, business to business.
Karena alat CCTV milik pos pemantau ini juga ikut rusak begitu ada erupsi di hari Minggu sore itu.
Jangan sampai kemudian upaya untuk menersangkakan Firly Bahuri kemudian berujung sia-sia kalau dakwaannya tidak dipersiapkan dengan baik.
Summer ya, Februari. Tapi.
Kalau dulu iya, kalau sebelumnya kan tak tak tak ya.
Ini lagi kita ikutin, otomatis nanti akan bergulir ke industri basket itu sendiri.
Bahwa ini biasanya terjadi pada lesi.
Tetapi apakah di negeri kita sudah seperti itu?
Sudah sejak 5 tahun terakhir, Mujib memanfaatkan lahan tidur miliknya.
Menembus ke babak FIBA Asia Cup.
Mujib juga mendirikan sekolah.
Tapi juga saya pikir secara emosi dan secara psikologi juga membantu untuk melihat bahwa.
Kenapa kami harus pisah session 1 dan 2?
Dan itu hilang ketika pemilihan gubernur dan wakil gubernur itu dilakukan oleh presiden.
Ditentukan oleh pemerintah, selain mempertimbangkan misalnya kendaraan.
Nah, ini menurut saya akan berpengaruh terhadap pelayanan secara keseluruhan gitu loh, Mas.
Itu adalah fenomena suhu panas di permukaan bumi.
Karena COVID-19 ini terlantar.
Hingga sebelum dikemas, menjadi tantangan paling besar bagi para pedagang yang hendak mengajukan surat izin edar BPOM.
Pindahkan jangkrik kecil atau nimfa ini.
Tidak semuanya memiliki kontrol diri yang baik.
Dan berkat dukungan para relawan di TBM Bina Kreasi Muda.
Bahan ini dapat digunakan dalam kosmetik untuk membantu menghaluskan kulit.
Kita nggak tahu Mas Burhan ya, karena politik itu sangat cair sekali.
Untuk mempromosikan budaya Indonesia.
Ini tidak mengumumkan secara resmi.
Orang Jerman itu katanya memang agak ngeyel gitu.
Banyak hal yang bisa didapat dengan datang ke PRJ.
Halo guys, semua penonton Sehari Menjadi.
Elek itu yang menjadi idola. Wah wah wah. Itu digoreng semerpat mateng.
Hempasan-hempasan berisik, dan tontonan yang memacu adrenalin.
Kepolisian adalah mereka melakukan reformasi.
Di CNN Indonesia. Kita tunggu terus perkembangan dari Polri ya, Prof, untuk
Untuk SEA Games sendiri di nomor maraton pertama kali di 2000.
Dia akan merapuh secara kekuatan politiknya. Dan kalau misal kemudian ternyata Pak Jokowi masih memiliki keinginan untuk tetap eksis dalam konteks politik.
Sepertinya sudah beberapa kali saya juga sempat membahas dengan Prof. Melia.
Karena angka harapan hidupnya juga semakin lama semakin tinggi dan sama seperti orang biasa.
Dan mereka tuh udah punya banyak sekali experience.
Ia ingin masyarakat Indonesia memahami dan sadar.
Nah, perwira itu justru malah seolah-olah seperti lintang ngalih ke sana kemari.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terus Persis Solo, Ya Persis Solo nggak tahu tuh mau disambungin ke West Bandit atau mau disambungin ke SM, ya kan? buat Rans ya.
Terus lah dewe-dewe.
Bagian tumit juga harus nyaman dan tersedia.
Dalam artian menanam apa pun itu untuk mengawali baik.
Oke, jadi artinya dengan pemutusan hubungan karyawan kan banyak orang di timeline begitu yang mengatakan.
Ini kan kalau di baju putih agak PR ya menghilangkannya.
15 danau prioritas nasional untuk diselamatkan.
Jika proses tanggap darurat pertama ini sudah dilakukan, semua pelayanan sudah diberikan kepada para pengungsi.
Pukul 9 ini akan dimulai lagi, akan dilanjutkan kembali identifikasi terhadap 5 jenazah lagi.
Ini yang sekali lagi belum terintegrasi secara penuh baik di wilayah kepolisian maupun di wilayah pendampingan.

Kumpul video gitu doang, nggak pernah ketemu latihan bareng gitu sih.
Lalu kerusakan-kerusakan yang begitu hebat gitu kan.
Jadi gue sempat berpikir aja kayak di dalam diri gue sendiri kenapa.
Badan Internasional untuk Penelitian Kanker Organisasi Kesehatan Dunia.
Mereka mencoba membuat souvenir yang tidak hanya menarik,
Setiap hari ia menjual rata-rata 100 porsi hidangan daging domba.
Cerebral palsy atau lumpuh otak adalah penyakit yang menyebabkan gangguan pada gerakan dan koordinasi tubuh.
Semilir banget, sepoi-sepoi bro. Sejuk ya Mbak. Nah, mantep kan? Apalagi ini nih, kamu nggak? Wah, lihat kapal.
Apalagi di Eropa Timur.
Kemudian sudah kami kontak dan ini bisa sebagai bukti kami kumpulkan gitu ya.
Dr. Wisnu menilai cara tersebut cukup membantu dalam kondisi darurat.
Mereka letakkan itu di kitchen set.
Nah, dari situ, tapi kita karena masih anak-anak muda semua, jadi jiwa nggak mau kalahnya juga tinggi karena masih baru main profesional, terus masih punya jiwa ingin nunjukin kan.
Sebagai informasi, TV analog beroperasi di pita frekuensi 470 hingga 798 MHz.
Jadi mungkin ya kalau nanti kita ada kesempatan lagi, kita akan lebih memilah berdasarkan turunan-turunannya.
Oh ya silakan, tapi pastikan saat Anda berangkat cicilannya sudah selesai.
Ada satu sumur timba yang tidak pernah kering sejak digali lebih dari 50 tahun silam.
Ketekunan Daden dalam menulis puisi sudah dimulai sejak tahun 2013 lalu.
Apakah tadi dokter katakan ada komplikasi sebelumnya?
We are worried about the impact of climate.

Nah, area Tipi Barn ini nih jadi salah satu favorit pengunjung.
Maupun pelaksanaan dari rule of game kompetisi Liga 2.
Ia menyebut jika tes usap isotermal dilakukan pasien yang terpapar COVID-19 lebih dari seminggu,
Susah juga karena banyak student maunya kerja in hospitality.
Selain memiliki peran sebagai penyangga ekosistem alam,
Jadi justru lebih lama.
Kami telah menyampaikan di media.
Jadi kalau soal orang melakukan atau potensi kecurangan itu akan selalu ada gitu.
Atau ODGJ, serta mantan pecandu narkotika.
Saya saat ini sudah berada di Karawang untuk bertemu dengan Arya.
Supporternya ada, ideologinya.
Selain pasar grosir di Surabaya, industri rumahan ini juga sudah merambah Solo.
Ini menjadi awal dari Perang Dunia Ketiga.
Ini bimbingan teknis online dan pendampingan untuk memberikan bantuan kepada
Dikasih cuma 145 ribu ton.
Ya, jadi sekolah tidak menjadi selalu kambing hitam gitu ya.
Pisang raja dianggap sebagai simbol kemuliaan dan kebesaran.
Ini bisa dilambangkan seperti lima sila dalam Pancasila.
Ya, jangan masuk ke sini, masuk ke sini susah tuh.
Rasa cinta memang identik dengan adanya hubungan asmara.
Itu poin utamanya, Mbak. Oke.
Tambahan dari tandemnya untuk menggerakkan potensinya itu.
Itu dengan gula batu, lalu ada aloe cube drink dengan gula batu juga memiliki 8 varian rasa.
Baik, situasi di sana semakin memanas, Fikri.
Nah, apakah Anda tergiur dengan ini semua?
Bagaimana bisa orang yang ditetapkan sebagai tersangka.
Berbagai produk hukum yang coba menyudutkan Presiden Soekarno.
Tapi jangan lupa untuk mengingat di TBM.
Tapi hukum sudah mengkunci loh, Mbak.
Lebih kurang 620 anak ya.
5 ini harga mati atau masih bisa dikurangi?
Dan di Khitan Hukum juga tidak ada pantangan makanan apa pun.
Ini adalah imbauan imbauan yang tentu saja sebagai penegas.
Agar bisa menjangkau berbagai konsumen.
Angka dengan 24,12 triliun rupiah.
Nah, ini agak kita harus agak mencari pendekatan ya, approach.
Ya susah juga kan kalau misalnya di UPH juga ketemunya juga dibilang ya jarang lah.
Kesempatan yang terbaik buat kita semua.
Keuntungan itu harus dilihat konteksnya juga.
Benar. Ya, Cel, thank you banyak ya, Cel. Harus fair lah. Waktunya, Cel.
Pada umumnya kan kita-kita pengusaha kaos atau yang musim kampanye gini.

Diharapkan dapat tertanam dalam pemikiran anak-anak petani Desa Kanreapia sejak dini.
Kalau saya lihat visual yang ditayangkan sekarang ini banyak sekali warga tidak pakai masker.
Jadi itu dua program.
Belum pernah terpikirkan ya, ternyata perpaduannya bisa sangat pas.
Begitu kan ada yang seperti itu di Bu Juli?
Ya, alasannya karena hujan tentunya yang terus mengguyur dan juga membuat.
Tidak hanya satu atau dua potong daging iga berukuran besar yang disajikan.
Warna merah aja deh Mbak, lucu kayaknya.
Setelah itu adonan diberi tambahan selai mix berries, keju mozzarella, serta potongan mochi sebagai topping.
Tujuannya adalah untuk menggantikan kadar gula darah yang turun.
Dan nanti pada akhirnya kita akan menghadap ke Sang Pencipta.
Pendidikannya malah anjlok gitu kan.
Nah, ini kan jadi penting karena apa?
Atau menunggu waktu hingga mereka diadopsi oleh orang lain.
Sebagian besar di tempat ini ikannya ikan mujair.
Ke dalam standar manajemen lingkungan bahan kimia industri atau iChems.
Tri berharap ada keinginan dari pemerintah dan pihak-pihak terkait untuk bekerja sama menyelesaikan tantangan ini.
Tapi sangat related dengan para pelaku investor.
Saya nggak lihat adanya tanah, Pak, nggak lihat adanya air rawa lagi.
Semua tidak dipikirkan seperti Sambo.
Kayaknya ada banyak celah sih sebenarnya kalau dari FIFA sendiri ya, Bang ya.
Dan sebagian itu sisanya menetap di sekitar 40-an itu menetap memang tinggal di Israel.
Untuk baik baik kemasan maupun curah.
Omset Sugi di tahun politik ini pun mencapai puluhan juta rupiah per minggunya.
Jam 5.30, 5.30 sampai paling pol itu jam 9.
Dibandingkan misalnya dukun yang lain.
Nah, serunya nggak tahu ya.
Sedangkan bulan Mei itu berkisar sekitar 29 sampai 36 derajat Celcius.
Nanti kita tunggu karena analisa terhadap kedua tim ini sudah dilakukan terus menerus oleh tim analisa dari Sinteyong.
Dan untuk membahas serta menganalisanya, sudah bersama kami dari luar studio ada Direktur Eksekutif Carta Politika, Yunarto Wijaya.
Sementara kalau dari Nasdem sendiri, Surya Paloh secara eksplisit sudah mengatakan.
Promosi, semisal kita ada event-event, entah itu tingkat kecamatan atau tingkat kabupaten.
Ya, betul sekali. Jadi sebenarnya novel Nempari ini adalah fiksi murni yang berasal atau menjadi buah dari imajinasi saya.
Untuk mengetahui kode PIN ATM korban.
Ya, kesehatan mental itu memang jatuhnya penting banget ya.
Satu jam berada di tempat ini pun saya mulai mahir membuat genting.
Jadi seolah-olah kita membesarkan Indonesia Now itu.
Kita tahu bahwa sekarang Pak Iing banyak sekali.
Sesuatu yang menjadi lebih sulit karena penggunaannya sudah umum dalam kehidupan sehari-hari.
Seni tari lengger Banyumas sebagai warisan budaya tak benda pada 2017.
Tapi saat itu bulan Ramadan adalah di akhir April.
Buruh pabrik tekstil ini mengaku setiap bulan mendapat gaji 2 juta rupiah.
Apalagi kita mau berubah ke organik.
Ava Shakya yang berusia 14 tahun dilahirkan dalam keluarga dengan rabun jauh.
Terkait sejumlah polemik yang muncul dalam isu nyamuk Aedes aegypti berwolbachia ini,
Sehingga kita bisa memperlakukan mereka secara manusiawi.
Jadi selain itu juga ada vitamin-vitaminnya, contohnya kayak beta karoten.
Kalau misalnya nanti tidak ada kata-kata permintaan maaf dari Presiden Jokowi.
Menu fusion lain bisa ditemui di gerai pizza di kawasan Jalan Anggrek, Bandung.
Nah, kemudian Dokter Uci ini jika misalnya sudah kelihatan begitu ya tanda-tanda mulai ada terjadi perubahan begitu.
Dengan hasil rata-rata 2 ton per hektarnya.
Di era Galatama misalnya, investor-investor yang seperti sekarang ini masuk.
Nggak bohong kan? Tidur yang cukup.
Terhadap poros baru koalisi.
Pengungsi kerap mengeluhkan antrean pada pagi hari untuk ke kamar mandi dan WC.
Kantong telur itu mempunyai lapisan kitin yang sangat tebal.
Di momen hari raya ini penghasilannya memang bertambah.
Sampai dengan jam 12 atau jam 1.
Atau broadcasting Liga Basket Indonesia.
Misalnya menggelar grup A atau C atau D.
Kini pengelola Kebun Binatang Bandung tengah menunggu keputusan dari pemerintah.
Jadi eman-eman kan, jadi apa ya?
Khususnya di daerah Jabodetabek kian buruk begitu ya belakangan.
Semuanya dibanderol seharga Rp39.000 per porsi.
Yang saya hormati dan yang saya banggakan.
Membuat CNN Indonesia menghadirkan Nation Fest untuk mendekatkan anak muda pada isu politik terkini.
Selain menguras tenaga, saya juga harus menjaga keseimbangan agar tidak terjatuh.
Nah, biasanya pernah atau sering lihat kecoa tuh di tempat yang kayak gimana?
Ibu satu anak ini digemari bukan karena paras cantiknya saja.
Normalnya seperti apa sih Bu kalau anak naik berat badannya itu di usianya gitu?
Mereka tidak punya hak untuk memilih.
Mereka mengaku tidak merasa curiga karena korban lainnya yakni Siti.
Dengan bukti-bukti saintifik gitu ya.
Partikel itu yang bisa kelihatan PM10, PM2,5 itu kan partikel.
Tapi dari sini alhamdulillah menambah ekonomi saya gitu ya.
Mengubah, mengoreksi, memperbaiki ya.
Lalu apa yang harus kita lakukan saat gempa terjadi?
Dengan kami di podcast Dapur Kata Data, podcast yang mengulik
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
SMK itu ada di provinsi ya.
Karena memang komersialnya belum dilakukan secara penuh dan secara terbatas dari sisi operasionalnya.
Terutama untuk di generasi milenial.
Penipuan makanan dalam bidang kesehatan.
Harganya mulai dari Rp65.
Yang tidak terlalu licin. Nah, kalau ini berarti cocok nih tumbuhan apa Pak berarti pohonnya?
Bersamaan dengan keputusannya, bos Tesla tersebut menyatakan keinginannya agar Twitter menjadi platform yang menjunjung tinggi kebebasan berpendapat.
Juga di Indonesia itu bom Bali.
Artis itu berjaya di online.
Tahun 2021, 2022 berarti masih panjang.
Bagi warga Jakarta dan sekitarnya.
Kalau saya mengamati pengamat. Nah, gitu.
Kan ada dua versi yang mengatakan akan.
Sampai awal minggu depan kayaknya udah ada inilah.
Desa kelurahan dengan tingkat aktivitas masyarakat sebagai wilayah agraris.
Tentunya kalau ngambil dari tambak sendiri, kualitasnya pun juga terjamin.
Dia datangi, nanya, nanya, nanya, nanya, nanya.
Terhadap waktu yang dihabiskan putra mereka dengan komputernya.
Dan sanksinya adalah diskualifikasi.
Oke, Mas Sofian, berarti ada cara pendekatan yang salah. Anda ingin mengatakan begitu kepada mantan napiter?
Satu ngasih tahu pergerakan bola, apa yang terjadi di lapangan.
Itu kita harus mendapatkan tarif yang optimal. Ya.
Kita akan melihat seperti apa sebenarnya kebutuhan dalam negeri.
Ramainya wisatawan menjadi angin segar bagi warga yang mayoritas berprofesi sebagai petani.
Ini semuanya kita harus bisa perkuat lagi.
Karena apalagi kayak yang tahun kemarin itu.
Nggak sadar sama sekali karena.
Dua huruf ini. Oh. Jadi ketika Ini tiang. Ini huruf apa ini namanya?
Kalau mengoleksi itu kan kita ada tujuannya, kita rawat.
Biaya revitalisasi menggunakan anggaran sebesar 1,7 triliun rupiah.
Dan juga sebenarnya pendaftaran pada hari ini adalah masih diperuntukkan untuk pendaftaran online melalui situs mudik gratis, yaitu mudikgratis.dephub.go.id.
Pepatah itu sebenarnya menarik, tetapi saya yang terbiasa dengan dunia akademis.
Dia harus mendapatkan customers, market share.
Itu besarnya hanya 152 triliun.
Itu tidak datang mendekat.
Kita ke lapangan atas yuk main basket gitu kan.
Embarkasi Jakarta Bekasi.
Dia bisa menciptakan dramatisasi politik yang luar biasa.
Ini dia nasi goreng Robert sudah hadir di tengah-tengah kita.
Jika terbawa aliran dan air dikonsumsi hewan ternak berkuku belah lain, masih ada sisa virus yang berisiko menular.
Pengamat terorisme Mas Ridwan Habib.
Nah, sehingga pasar langsung bereaksi.
Sebab kondisi ombak yang besar di pantai selatan dapat mencelakakan kita.
Khusus Sabtu, mereka bekerja setengah hari.
Ya, Sinlu itu muridnya paling banyak kayaknya di Surabaya.
Agar dapat menyelamatkan nyawa dalam bencana yang
Ketika overpopulasi itu tidak bisa dijaga.
Terutama di daerah-daerah luar Jawa.
Ms Stevenson mengatakan ini adalah area yang sulit untuk diatur.
Harganya terjangkau ya pastinya, affordable, terus interiornya lucu, vintage gitu gayanya, Mas.
Ada sih, nah jadi waktu itu SMA 1 itu juga udah nawarin buat jalur prestasi.
Ini adalah kondisi di mana pesawat itu mengalami guncangan.
Partai politik juga akan sepenuhnya dikecualikan dari undang-undang privasi.
Kampung ini merupakan tempat persembunyian arek-arek Surabaya.
Tapi kalau saya ditanya sampai kapan?
Karena besar dan memang yang mengatur dirinya sendiri.
Karena memang kita lebih suka ikan yang fresh, lebih segar begitu ya, Bu.
Ini bisa sampai 1 jam kalau memang barang bawaan mereka banyak.
Ya, jadi memang saat ini kita mengandalkan teknologi ya Mbak ya.
Kalau enggak juga bisa meninggal di jalan.
Peningkatan ekonomi turun sekitar 2 sampai.
Di mana menurut sebagian besar pembeli untuk mengurangi jumlah pembeliannya.
Tetapi terlepas dari tragedi.
Ya, untuk orang-orang semacam Donald Trump.
Sementara itu, perkembangan teknologi lainnya yang masih terus dikembangkan mulai tahun depan adalah teknologi komputer kuantum atau quantum computing.
Jadi tidak ada kemungkinan double begitu, Ibu?
Kalau yang benign tadi memang tidak ada kondisi medis yang melatar belakangi.
Khusus basket, majornya khusus basket gitu.
Separah apa pun keadaan mereka.
Dalam bentuk PSO atau Public Service Obligation.
Dalam pileg kali ini Andi mengaku menyiapkan dana 500 juta rupiah hingga 1 miliar rupiah untuk operasional.
Jangan-jangan sebetulnya prioritasnya adalah membenahi subsidi agar tepat sasaran dulu.
Nah, ini masih harus diselidiki lagi mengingat pihak Boeing belum bisa menyatakan apa pun.
Tentu catatan apa yang disampaikan oleh Pak Teguh.
Lihat ini, melimpah ruah ditambah dengan bawang goreng.
bagaimana kemudian mereka mampu menjaga diri dari perbagai ancaman tekanan terkait dengan konteks
Beberapa ilmuwan memperkirakan krill Antartika akan kehilangan 30% habitatnya.
Karena dengan bahan 100% polyester, nanti saat dipakai untuk pengibaran bendera itu akan memberikan kesan untuk rapi.
Yang keuntungan penjualannya tak seberapa.
Di mana itu nanti kita sebut sebagai penyakit aterosklerosis.
Sama kasih alasannya kenapa.
Dalam hati saya tidak ingin seperti ini.
Tapi efeknya lebih ke menebar ketakutan ya kalau lokasi pemilihan lokasinya ini di Polsek.
Dan saya kira ini pemerintah jangan tutup mata.
Baik yang berbasis rel seperti KRL Jabodetabek, MRT Jakarta, dan LRT Jabodebek.
Itu kurun waktu 3 bulan dengan keluasan 300 hektar.
Sambil mengikuti instruksi dan penjelasan dari fasilitator melalui aplikasi Zoom.
Yang diharapkan akan selesai akhir Agustus 2018.
Atau kapan misalnya terakhir kali dipakai gitu ya, udah lama ternyata nggak dipakai.
Namun sayangnya tidak ada satupun yang bersedia untuk ikut serta.
Persepsi tentang kebebasan berbicara itu sangat berbeda-beda.
Dan memang ya para teroris ini, apalagi yang profesional itu ya.
Tapi ternyata tidak terjadi pada kasus hari ini.
Jadi anak tadi juga semakin tidak bisa merasakan kenyang.
Selain masalah gulma yang menutup permukaan, terdapat 38 anak sungai yang mengalirkan air dan sedimentasi ke dalam danau.
Selamat sore, Bapak-bapak.
Kenapa 6 bulan? Karena kita agar mencapai level di mana kemudian nyamuk itu.
Naik, tapi tetap tidak bisa.
Direncanakan secara matang, di mana eksekutor dikendalikan oleh seseorang.
Tapi saya ingin tanya, kami dapat informasi bahwa posisi 5 menteri ini meliputi satu Menko.
Kepala ayam kita siapkan 30 sampai 40 kilo.
Ya, jadi kalau kita mengatakan penyakit ginjal kronis,
Lalu senang apa dalam hal-hal kebudayaan yang baik begitu ya.
Ya, terima kasih Anita. Ini memang suatu pertanyaan yang penting sekali.
Dan selain divisi sociocultural.

Back end. Tapi ketika berjalan dengan lancar, ya udah gitu.
Kelebihan dari bahan monel ini apa, Mas?
Ya itu udah sama kita sama apa Sriwijaya.
Karena pola pergeseran terorismenya berbeda sekali.
Berarti lo anak papi nih kan?
Change on the krill life cycle.
Karena menumpuk, nah pelayanan publik akan sedikit banyak terganggu gitu, Mas.
Nah, inilah yang beliau mau ingatkan.
Pada tahun 2021, sebuah studi dari Universitas Notre Dame.
Dengan mengatakan bahwa masalah privasi adalah hal yang wajar.
Jadi biarpun tadi kelihatannya kan.
Artinya harus ada sangkut pautnya dengan Indonesia.
Semenjak Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012 tentang Pendidikan Tinggi berlaku,
Apa namanya, pemain IBL.
Bermula dari tugas kuliah aku.
Tidak bisa menyampaikan ya siapa pelapor dan apa yang menjadi materi laporannya.
Itu banyak yang bangkrut, Mbak.
Kemudian penghargaan dan tunjangan bagi dosen dan peneliti yang berbasis pada kinerja.
Dinyatakan oleh penyelenggara pemilu, oleh KPU sebagai pemenang.
Kita sesuaikan dengan jenis makanan yang mungkin bisa ya agak lunak, jadi bisa lansia itu mudah untuk mencernanya.
Tinggi seperti itu bisa nembak, bisa dribble.
Dan di situlah burung yang tadinya berkumpul dengan anak-anaknya kemudian ditinggalkan oleh anak-anaknya.
Salah satu kepala di tempat pengasinan ini ya Ibu ya.
David Green dari Institut Studi Kelautan dan Antartika menjelaskan.
Jadi orang lebih nyaman, lebih santai.
Di sana sesungguhnya kan kami banyak menu pada jaga pendidikan.
Kelainan-kelainan tersebut bisa terjadi.
Serta membendung sungai dari atas.
Yaitu Raven Jordan dan Melati, Fajar Rian, dan Anthony Sinisuka Ginting.
Ya, intinya kami pengen terus konsisten.
Maka tidak ada satupun institusi yang mempunyai kewajiban.
Dan menyediakan barang publik.
Thank you very much for having us.
Coba lihat ini ada polling ya dari.
Udah buburnya gampang dicerna, ditambah sayur lodeh yang ada kuahnya makin gampang nih buat dicerna.
Pekerjaan berikutnya dari penyidik adalah.
Yang pertama paspor dan KTP.
Adit tinggal di apartemen juga.
Perkembangannya lebih cepat daripada diangkat.
Karena sejauh ini sepi-sepi aja tuh kayaknya.
Dengan jumlah kematian lebih dari 42.000 jiwa per tahun.
Telah eksis sejak tahun 50-an di Tulungagung.
Perlahan, Musimin menempatkan tangkai anggrek pada tumbuhan pakis.
Dari omset ini ia gunakan untuk biaya produksi setiap bulannya.
Akan banyak hal baik datang dalam kehidupan mereka.
Bisa digunakan 4 hingga 6 orang untuk keluarga ataupun rekan sendiri.
Kalau kita lihat juga kan sebenarnya dari tim bayangan GovTech Edu ini yang katanya sudah bekerja sama dengan dirjen-dirjen yang ada di Kemendikbudristek cukup baik dan menghasilkan banyak sekali produk teknologi.
Penonaktifan ini tidak akan mengganggu hak warga untuk pemilihan suara.
Kita pakai heels sama Kak Sarina pakai heels aja masih tinggian jauh.
Hal yang kedua, saya pikir karena GOA 3, GOA 3 ini adalah full otomasi.
Nah, memang ada selain SNMPTN, ada SBMPTN, kemudian ada jalur mandiri ya.
Anak-anak kita saja masih banyak yang sekolahnya itu tiba-tiba kambing ikut masuk belajar.
Dan akibatnya tentunya sangat fatal sekali bagi masyarakat.
Dan buat publik untuk memahami kandidat yang lebih dalam lagi. Gitu.
Maka kita bisa melakukan mitigasi.
Insiden kecelakaan ini dalam penanganan Polres Brebes.
Kota nggak nemuin ijo-ijo.
Ya, syukur. Terima kasih Mbak juga ya.
Pakai kayu bakar, ada aroma-aromanya.
Kemudian kita juga harus selain daripada cairan, serat, dan juga bakteri baik, kita juga harus memastikan.
Kakek berusia 64 tahun ini bisa mendapatkan vaksin COVID-19 hanya beberapa langkah dari rumah.
Menendang Rusia dari Piala Dunia kan sebenarnya waktu itu.
Agar jangan sampai Firly Bahuri ini lepas begitu saja atau bebas.
18 jam. Sempat kena 19 bahkan kalau lagi puncaknya summer kayak kita kalau Juli Agustus gitu kita puasa sampai hampir 19 bahkan. Wow.
Nah, bagaimana dengan para atlet kita yang sudah sempat bertanding dengan sejumlah tim dari negara lainnya?
Ada kacang, kerwila, terong, pare.
Ya, Pak Yuki, pemilu ini menjadi salah satu momentum yang sangat penting, terutama untuk bisnis dari pengusaha termasuk yang ada di organisasi Pak Yuki.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Para pelanggan mengaku hasil jahitan di sini rapi dan biaya jahitannya juga murah.
Hari Selasa ada kemungkinan anak-anak yang kemudian mungkin sudah terverifikasi.
Zaitun hitam, jamur, dan tentunya mozzarella.
Kok kemudian ada luka misalnya.
Kemudian juga sebenarnya sudah ada rapat-rapat koordinasi teknis.
Yang telah menimbulkan ratusan korban jiwa.
Optimisme dan kekuatan di minggu ini.
Jadi betul olahraga ini penting, tapi timing ini juga perlu dipertimbangkan, Anita.
Saya yakin juga semakin matang dan dewasa.
Kemudian juga ada beberapa teman lain dari area Merapi di sebelah barat, sebelah timur, sebelah utara.
Yang masih berjualan secara konvensional di kolong flyover Kranji.
Kalau saya berkesimpulan sampai sekarang ini ya yang efektif yang kami lakukan dan saya lihat sendiri adalah operasi pasar.
Nah, sepengetahuan gue kalau misalnya tahun lalu itu kan diambil 3 terbaik dari masing-masing divisi.
Mereka juga sangat sensitif terhadap perubahan iklim.
Introduce people together, to make whoever it is that you have invited feel very comfortable. Saat diundang ke rumah seseorang.
Keprihatinan atas diri sendiri yang tak sempat mengenyam pendidikan tinggi.
Katakanlah Hari Raya Fun Day nanti tanggal 20.
Kecoa memiliki beberapa peran penting dalam ekosistem.
Tapi kembali lagi ini secara baik artinya ya.
Mengapa kemudian aksi ataupun tindak kekerasan rentan muncul di lingkungan sendiri dan internal keluarga dengan pelaku adalah orang-orang terdekat korban?
Di tengah, tekuk lagi.
Siang. Iya. Nah, ini upahnya berapa biasa sehari? 35. 35.
Tadi tetap membantu baik itu vaksinasi program.
Karena kan bisnis startup perusahaan rintisan ini khususnya di 2 tahun ke belakang di masa pandemi.
Beliau menyampaikan mewakili bangsa Republik Indonesia.
Para mahasiswa juga menolak opsi pembayaran UKT berupa pinjaman online berbunga.
Kan dijerat sekarang dengan undang-undang kesehatan itu.
Banyak konflik rumah tangga yang tidak terlaporkan.
Daun kering atau daun-daun yang ada jamurnya.
Seantero Jawa Timur. Belut SBS Haji Pur ini termasuk warung belut legendaris yang
Dan kemudian juga antigen dan lain sebagainya.
Yang kedua memang setiap ada satgas selalu ada.
Nitika, generasi ketiga keluarga tersebut, menyambut kami dengan hangat.
Dan campaign-campaignnya juga inovatif, tapi yang paling penting juga KPI-nya atau dampaknya itu nyata gitu ke consumer.
Kemenhub juga menyiapkan diskon tarif untuk memecah kepadatan pada puncak arus mudik.
Maka arahan dari Dukcapil diperkuat saja dengan surat keterangan sudah berapa lama dia berdomisili di RT.
Kalau ISPA memang karena itu di saluran nafas atas ya.
Ia memperkenalkan lengger Banyumas ke berbagai negara.
Nah, ada hal yang mesti diperhatikan saat pengukusan.
Serat Centhini itu kan ditulis tahun
Teman atau saudaranya juga udah kewalahan ya nggak ya?
Menyambungkan masyarakat kepada stakeholders.
Jadi perlu di pakai air disaring.
Dari 65 gelas menjadi hanya 5 gelas yang terjual dalam sehari.
Nah, kalau dari kamu sebagai seorang model melihatnya seperti apa?
Orang masih dinyatakan hilang.
Biasanya juga menyiapkan party bag.
Tapi kemudian karena kasus melonjak lagi sejak 2 minggu lalu mulai ada pembatasan lagi, dan sekarang banyak negara bagian sudah mulai melakukan pembatasan yang cukup ketat.
Nah, itu yang akan kita setrum di Secret at Newsroom.
Sesungguhnya KPK jauh-jauh hari sudah mengingatkan.
Dan menjaga suhunya itu benar-benar tetap panas di bagian dalamnya.
Ramal tuh kalau survei belum ada kita ramal. Gitu ya.
Tim, cara dia melatih pemain itu menurut saya sangat ideal untuk membangun tim yang kuat di Piala Dunia U20 nanti.
Nah, yang lebih sulit dibaca adalah bagaimana.
Apalagi misalnya Pak Prabowo yang sudah jelas-jelas menggandeng Mas Gibran.
Tanah liat keras ini harus memakai cangkul lancip.
Bahkan belum lama ini, koleksi busana milik Nada tampil mempesona pada peragaan busana New York Fashion Week 2023 lalu.
Jadi ini kondisinya di rumah lantai 2.
Disiplin waktu, terutama waktu sholat selalu dia ingetin anak-anaknya.
Kalau makan mungkin porsinya agak banyak.
Ini harusnya Fernando ini bisa masuk, Cen. Bisa masuk sini harusnya.
Masih terasa mudah lelah.
Early warning system atau peringatan dini atas fenomena ini tidak banyak yang diketahui warga.
Masih belum ada rencana pulang ke Blitar?
Atau semuanya hanya menguji respon publik soal kemungkinan komposisi baik di pemerintah ataupun oposisi di pemerintah nanti?
Warga saat ini masih memilih mengungsi di tenda sementara karena khawatir akan adanya gempa susulan.
Mengurangi 77% kasus DBD dan 86% kasus rawat inap.
Kalau isotermal sendiri dari mulai pengambilan sampel sampai keluar hasil.
Tadi mematahkan stigma-stigma berkaitan.
Bangun, salah satu motion grapher di salah satu stasiun TV swasta mengatakan laptop lebih praktis dan hemat listrik.
Mereka selama ini kurang pengalaman bertanding.
Ikan-ikannya seger-seger banget, lucu-lucu, gemesin.
Itu kebijakan yang cukup bagus, itu artinya sangat sangat mendukung.
Kalau memang Anda butuhnya adalah harus liburan, berarti dananya dulu.
Gangguan jiwa, bukan gangguan.
Gempa bumi berkekuatan magnitudo 5,4 mengguncang kota Jayapura, Papua.
Data menunjukkan tren yang mengkhawatirkan.
Tanggapan Anda melihat apa sih sebenarnya urgensi dari 400 orang dalam tim bayangan ini?
Survei sudah di angka mendekati 50 atau bahkan 50 sudah terjadi. Oke. Ya kan? Nanti pada awal Februari sudah di angka mendekati 60. Jadi kaitannya dengan rezim otoriter ini gimana? Bagaimana? Kaitannya dengan
Jadi ya iseng iseng juga kan.
Kita harapkan dalam waktu dekat soal gencatan senjata itu segera bisa terjadi.
Juga akan merugikan Presiden Jokowi.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Berbagai persiapan sudah dilakukan Ananto, mulai dari perlengkapan hingga syarat vaksinasi COVID-19.
Kalau ada situasi di mana anak jatuh, kemudian atau ada pukulan, tendangan, atau mungkin satu benturan pada leher.
Otoritas bandara juga sebenarnya menyerahkan langsung.
Pesanan percetakan di Surabaya pun untuk memenuhi permintaan antar provinsi, pulau, dan juga nasional.
Pemerintah atau dinas terkait.
Jadi ya konsekuensinya harus siap-siap bekerja ketika orang masih tertidur pula.
Ada orang yang ingin melanggengkan kekuasaan itu? Tadi.
Itu kadang itu dada berdebar, jantung kadang berdebar, apalagi kalau malam tuh, Mbak.
Tidak wajib menjalankan ibadah karena kehilangan akal.
Profesinya sebagai marketing jugalah yang mempertemukannya dengan teman-teman yang saat itu rutin menolong dan menampung kucing-kucing terlantar.
Meski belum memasuki masa kampanye, pesanan untuk banner kegiatan dan kalender.
Termasuk dengan kami juga dari asosiasi.
Yang tadi ya, yang mendadak, yang tragis, yang brutal gitu.
Adalah pembunuh balita nomor 1 untuk infeksi paru-paru.
Hari ini sejumlah nelayan mendapatkan ikan nike sebanyak satu ember besar.
Kemudian akan menghasilkan gagasan-gagasan seperti apa yang akan ditawarkan.
Dana darurat ini adalah dana yang dibutuhkan.
Terutama dalam apa ya, pertandingan-pertandingan internasional.
Ini saya cuma di daerah sekitar Magelang, Jogja, Purworejo, sama Wonosobo.
kalau dia terbiasa meletakkan sesuatu di sebelah kanan maka itu akan menjadi sesuatu yang mungkin akan intensif dilihat
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Karena syaratnya harus P3K ataupun mereka PNS.
Dia ada sedimen yang cukup tebal di Jakarta.
Kemudian di dalam itu juga ada proteinnya.
Ia menamai shelter ini Rumah Singgah Klo.
Salah satu pemilik salon sapi di Pasar Hewan Jelok, Cepogo Boyolali mengatakan,
Mengingat memang salah satu yang kita lihat gimmick yang menarik pada saat pilpres lalu itu.
Makanya terjadi yang namanya tuh.
Gak apa-apa katanya, yang penting ikutan paket C.
Kadang-kadang pembayaran minimal itu bahkan belum melunasi utang.
Lu tuh anak Jakarta Utara, Nit?
DPR tak ingin kondisi jalan di lingkungan parlemen.
Petani itu butuh dana. Kadang-kadang pinjam ke tengkulak.
Harganya mulai ribuan sampai belasan ribuan.
Saya akan tampilkan semua karya-karya saya.
Menginformasikan kepada mungkin ke ikatan alumni ataupun ke lembaga-lembaga beasiswa terkait.
Lu berarti di pro juga di Tanago udah main pro ya, 3 tahun berarti ya Nit ya?
Simple as that, and also sometimes very complex, and also deadly. Pada tahun 2008 di Tiongkok.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan daring.
Apakah Bapak melihat ini hanya membatasi masuknya barang yang hand carry ataupun dibawa oleh penumpang?
Dan pada segmen ini pertanyaan akan dimulai dari calon presiden nomor urut 1.
Kecamatan Lumajang, Jawa Timur.
Ketika data benar, instrumen benar,
Pertama Mas Afdal, nama lengkapnya siapa, Mas?
Senang sekali, jadi kita bebas ya.
Danau Tondano dan Kota Tondano.
Affect you. Even your attire, it should be something that is appropriate.
Untuk sekarang seperti saat musim hujan seperti ini.
Atau lagi sparring gue juga gak tahu ya waktu itu ya.
Ada 1,6 juta guru belum tersertifikasi.
Perilaku giant rabbit dengan kelinci biasa pun berbeda.
Produsen memastikan suplai akan terus dijaga melalui jalur distribusi.
Jadi kan kita tuh tambah takut ya, tambah apa ya, jijik gitu.
Jadi kita bisa mempelajari karakteristik dari customer.
Peningkatan misalnya penyelenggara perkawinan.
Keindahan sirkuit kebanggaan Indonesia, sirkuit Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selamat pagi, Bang Merdi. Selamat pagi, Bang
Ya, gejala difteri ini biasanya muncul 2 hingga 5 hari setelah paparan.
Tergantung ininya kali ya, tergantung sekolahnya juga lah ya mungkin ya.
Selain itu, selama masa tenang, seluruh
Sulit untuk menjamin keaslian suatu produk.
Juga diberikan kepada pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari, sebagai Best Contribute Editor-in-Chief.
Pukul 5 sore menunjukkan jumlah pengungsi yang terkena dampak gempa Cianjur mencapai 61.908 orang.
Pesantren kan bukan tempat tertutup yang nggak bisa dimasuki.
Sementara di kubu 03 yang paling berpotensi untuk menyeberang.
Belum yang terbaik dari Indonesia sendiri gitu.
Richard juga menyampaikan permohonan maafnya kepada tunangannya.
Jadi gimana rasanya nih setelah menjalankan ritual siraman ini, rasanya gimana?
Untuk sementara karena udah seharian nggak makan.
Beliau menceritakan bahwa ada linearitas, ada kontribusi yang besar dari caleg-caleg Golkar.
Ada pihak-pihak atau kelompok-kelompok lain.
Kami mulai fokus spesifik itu ke pedagang pasar tradisional.
Atau bahkan melunasinya itu ada dua teknik.
Week, and I'm ecstatic that it's in Western.
Baik, pencegahan memang penting supaya tidak terulang kembali begitu ya.
Terima kasih banyak ya Ibu Siti Fatimah ya Bu ya.
Dan kreativitas dari tim pemenangan.
Yang tahun lalu 165 ribu ton.
Kalau di antara kreatif ya, bertiga gitu, siapa sih yang paling banyak rewel?
Atau orang yang sangat menghendaki penyaluran idenya, ekspresinya.
Kurma itu kalau saya menyarankan untuk berbuka.
Kecoa memiliki desain tubuh yang tangguh.
Pak, ini kita bicara mengenai kondisi di luar kewajaran dengan adanya Super El Nino yang terjadi di 7 provinsi ya Pak.
Tidak menjadi blunder karena kepentingan kepentingan tertentu.
Jadi saya melihat dari sisi substansi tidak ada yang berbeda.
Kompolnas ini bagaimana menilai penanganan polisi?
Bob Tutupoly mengembuskan napas terakhirnya pada usia 82 tahun.
Karena komunitas e-sport di Indonesia sangat besar.
Tim kebanggaan dari Jakarta, Macan Kemayoran, dan juga nanti ada Bambang Pamungkas.
Oh, kalau Cak Imin ya BBM. Iya.
Itulah yang dirasakan Pak Sambo.
Ketika kita pakai aksara khusus, ya semakin sedikit.
Mematuhi aturan lalu lintas dan tidak membawa muatan melebihi kapasitas kendaraan.
Karena itu mereka harus lebih jelaskan lagi.
Nah, ketika makan lagi, ditarik lagi ke atas lagi.
Seperti aneka es buah yang menyegarkan.
Masyarakat kalau ngecek kendaraan ini apa aja sih Mas yang dicek Mas di sini Mas?
Rebo itu wataknya bumi.
Tapi juga hatinya itu lebih bahagia.
Ada rasa keenakannya kalau misalnya mendapatkan strike atau masuk berhasil banyak poin.
Ya, saya rasa itu bagus ya sebenarnya ya.
Nah, kalau kue cubit yang manis sudah,
Which is sama-sama orkestranya gitu ya.
Sebenarnya, sudah lebih dari 100 panti asuhan yang sudah disambangi Jamaludin.
Nah, jadi kita berusaha terus-menerus untuk melengkapi data dan informasi. Gitu.
Yang sering mengurus tentang urusan pemakaman bagi orang Islam itu.
Terutama bahkan yang sudah tingkat doktoral itu.
Ada dikenal dua teori.
Skema wacana ini diperuntukkan bagi golongan masyarakat mampu atau masyarakat menengah ke atas.
Seru karena kelihatan memang belum ada yang unggul sama sekali kan.
Mata saya mulai terasa perih karena dalam sekali aduk, bawang putih yang digunakan mencapai puluhan kilogram.
Karena presiden kita ini menghendaki keterbukaan ya, informasi sejauh sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Otomatis mereka akan cari bahan yang lebih mahal.
Kadang bisa terlalu panas, kadang juga bisa terlalu dingin.
Kemudian masing-masing pengguna harus bayar Rp5.000 per hari untuk parkir.
Data yang ada di dalam dispenser.
Kalau koordinasi dengan pemilik kontrakan itu.
Atau mungkin dengan load aktivitas sehari-hari, khususnya mungkin pekerjaan gitu ya, yang juga semakin tinggi.
Bicara tentang self diagnose, ya itu tadi.
Ya memang setiap saat itu ada gitu loh.
Oh iya, dari Jokowi juga gitu PKB gitu.
Pengalamannya menjadi santri di Pondok Pesantren Surya Lama Tasikmalaya.
Memang kami tadi sempat menanyakan kepada para petugas dan juga para penumpang yang melakukan transit di stasiun Manggarai.
Jadi apakah Jokowi yang masih populer ini?
Perusahaan berbasis daring Titipku merupakan aplikasi belanja.
Sementara apa yang diharapkan untuk membawa
Demi tercapainya kesejahteraan sosial.
Maka bisa saja kalau misalnya polisi.
Jadi lindungi anak-anak kita dengan sistem pencegahan ya lewat regulasi.
Selamat pagi Mbak Anita, halo teman-teman semua.
Dan ya, ini juga gelar pertama saya di Super 1000.
Dan juga tidak kurang lebih dari 1.000 warga yang mengalami luka-luka yang dilarikan ke Rumah Sakit Indonesia.
Otomatis orang tuanya langsung mengizinkan karena sudah paham dan tahu apa itu TBM.
Adalah bagaimana gambaran independensi CNN Indonesia.
Ya minimal aku dipanggil seleksi lah gitu loh. Iya.
Ari Wowor mengaku pernah kehilangan jaring akibat terbawa eceng gondok yang bergeser terbawa angin.
Membantu proses mitigasi erupsi Semeru yang terus terjadi dengan statusnya sebagai gunung yang aktif.
Kalau kami mau meneruskan, tapi kami mau menyempurnakan juga.
Aplikasi Sinar bisa digunakan oleh WNI baik di dalam.
Apalagi kalau bukan vetsin alias penyedap rasa.
Ketika saya stop, dipanggil sama bapak-bapak itu.
Pertama bahwa tadi saya mengatakan bakteri ini hanya bisa hidup di dalam sel serangga.
Jadi saya mau cari ya tempatnya lebih seru ya, untuk main di luar.
Ketika dia hinggap di makanan kita, dia sambil memindahkan, mencemari makanan.
Di satu musim ia menanam cabai.
Ataupun gangguan masalah yang terjadi pada LRT ini semua menyangkut keselamatan warga.
Polisi akan memeriksa ketiga tersangka pada 14 April mendatang.
Dan berdasarkan data dari PT KCI sendiri memang selama masa cuti Lebaran.
Bahkan bisa dideteksi dari usia.
Kalau kita belajar dari yang disampaikan oleh nelayan yang tadi disampaikan di beritanya CNN.
Dari seluruh rekaman CCTV, tim gabungan Polri TNI mencoba mendalami ciri pelaku yang berjumlah 4 orang.
Dia cerita, masih mending kita balik ngosong daripada kita nggak pulang orangnya.
Di situ. Nah, dalam setiap produk garam itu terdapat di atas 90% NaCl-nya.
Sandal kemudian diberi primer lem.
Itu gimana ketika pada saat masa-masa itu, Jo?
Di sini menunjukkan seluruh identitas jamaah tersebut, mulai dari bendera Indonesia, ini ada tulisan Arabnya Indonesia, SOC itu menunjukkan embarkasinya, ini kloternya jamaah tersebut, ini ada maktab.
Kacang akan kembali disortir menggunakan mesin pengayak.
Dan benar saja, saat sorok dijalankan.
Bareng semua, nuduh gitu ya sama.
Karena saya sudah membuktikan dua tempat yang saya datangi.
Seringkali tidak menggunakan melalui assessment atau profiling dulu.
Mengkomandoi kan ya SDM SDM yang ada di kementerian.
Untuk aktivitas dan risiko privasi tinggi ke sektor swasta.
Rasanya yang gurih dengan tekstur yang renyah membuat kerupuk selalu dicari untuk dijadikan camilan atau menemani aneka hidangan yang disantap.
Cek, oh ternyata ada yang kurang nih.
Dengan mempertimbangkan dampaknya pada anak.
Dari negara untuk merehabilitasi nama baik proklamator bangsanya.
Hanya membuat sendiri, Merdi dan suaminya bahkan mengedit sendiri video reels mereka.
Nggak mungkin dilupakan karena itu target dia dari awal.
Mereka selama 3-4 tahun terakhir ini.
Ada cunduk cungkat, ada mentul, ini mentul, terus ada melok melati, ada kembang jebean.
Apakah LRT Jabodebek benar-benar sudah siap dioperasikan?
Aku harus memikirkan nih, kayak kita kan harus mikirin karbohidratnya itu tuh apa aja.
Sebenarnya itu layak kepanggil seleksi lah.
Di mana status ini diberlakukan setelah adanya peningkatan kasus penyakit menular ini.
Gue yakin dong Chen, Nita nanya dong ke omnya.
Mungkin karena sekarang sudah berandai-andai karena vaksinasi sudah berjalan, sudah bisa melaksanakan kegiatan ibadah secara bersama-sama lagi, atau bagaimana aturan yang diberikan selama bulan puasa ini?
Agar kembali sembuh dengan mengingat Tuhan.
Aduh, makanya itu. Nggak ngerti lagi dah.
Mereka berikan waktu buat kami.
Rekonsiliasi kita terbentuk itu kan ketika ada kompensasi politik.
Mungkin Ibu terbawa dengan cerita fiksi di novel Nempari ini.
Terus ngerasa kayak kayaknya.
Sangat familiar sekali. Begitu.
Manis benar, tapi jangan gula.
Oke.
Oh, ternyata ini pakan ternak itu bisa dimanfaatkan dan bisa tumbuh di sungai.
Nah, jadi memang ini menurut saya ini evolusi yang wajar.
Sudah membantu kami ya, untuk sebagai ibu rumah tangga itu.
Ada kacang, keruila, terong, pare.
Nah, belas yang paling keras itu nitenan.
Dan dijual sebesar Rp11.478.
Ya, atas fenomena ini banyak yang bertanya,
Ini jenisnya Sinensis Barker, Mas.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Yang berencana untuk menyebarkan nyamuk Wolbachia ini ya.
Pemandangannya tuh sejuk, enak untuk berwisata.
Klinik itu nggak akan pernah bisa, maksudnya tidak bisa menjadi besar.
Sebab pengungsian ini akan bertahan setidaknya selama 30 hari ke depan. Roni Satria, Maranatha.
Baik, ini mungkin metode ini nanti juga bisa digunakan oleh daerah-daerah.
Kalau tidak ada Ibu Mega mungkin sudah terjadi perubahan konstitusi.
Dengan hadirnya Prabowo Gibran ini kan.
Dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Hanya mengandalkan mungkin angin sepoi-sepoi yang dapat dari
Karena festivalnya kan juga tanggal 2 kan itu mulainya.
Tentu harus bisa mengambil keputusan yang tepat.
Gontok-gontokannya ini ada di pasangan Ganjar Mahfud.
Karena kami dengar lima menteri ini yang diajukan.
Di umurnya mereka cukup oke gitu.
Nah, kebetulan tempat saya bekerja dulu itu.
Juga minuman kemasan yang tinggi gula dengan harga yang terjangkau.
Salah satunya adalah sains atau ilmu pengetahuan.
Tapi aku punya bayangan, oh well, aku mesti nyanyi di depan mereka gitu.
Pabrik pate aren ini mempekerjakan 12 orang warga desa.
Nah, di sinilah logikanya bagaimana kita mengalihkan sebagian dari uang itu untuk langsung diserahkan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Mendengar masih ada harapan kehidupan, Amin bergegas menyelamatkan ibu dan anak tersebut.
Kita tidak boleh menyamaratakan tentang apa yang kita suka kepada orang lain, tapi kita bisa memberikan.
Selama ini kami di fasilitas kesehatan swasta membantu program pemerintah.
Di dua tempat tuh. Berarti faktor Jokowi nggak jadi kunci nih Bang ya. Hah? Jadi nggak.
Pemerintah juga harus memastikan TikTok Shop ini harus mematuhi aturan atau regulasi yang berlaku terkait perdagangan online di Indonesia.
Ya, misal ataupun bintang tinggi itu di benua Eropa, Amerika, dan seterusnya.
Terlahir dengan penyakit cerebral palsy yang membuatnya sulit bergerak.
Sebagai langkah untuk penertiban administrasi kependudukan sehingga bantuan sosial dapat tersalur.
Ya tau lah, pasti intensitasnya nggak setinggi kita gitu kan.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Setelah itu, daging pelepah atau daunnya dipotong-potong sesuai dengan ukuran yang diinginkan.
Sedangkan empat pekerja lain berpencar mengumpulkan tanah di ketinggian 50 meter.
Kalau untuk berita itu saya rasa itu tidak benar karena yang pertama pasti tahu berita itu adalah manajemen.
Itu yang membedakan antara perilaku menimbun yang masih dalam batas normal.
Kalau kita juga lihat ya.
Memang pernah dicibir yang intinya ngapain sih jadi lengger, mau apa jadi lengger, lengger mau makan apa itu.
Ini yang diingatkan oleh beliau. Kan sebenarnya ini mengingatkan baik sekali.
Atasan lah makanya. Iya. Makanya mundur.
Dari pengungsi dan relawan yang ada di pengungsi ini.
Maka akan dikenakan tindakan.
Kerajinan sandal pun sampai diekspor ke Timur Tengah, Afrika, Amerika Latin, dan Asia Tengah.
Hanya mungkin adalah mungkin faktor.
Setrum? Kalau dari aku.
Demikian disarankan oleh Mandy Redcliffe, Service Delivery Manager di AMES Australia.
Yang memiliki riwayat penyakit dahulu asma.
Tragedi ini tentu tidak ada alasan bagi CNN Indonesia untuk mengambil sikap.
Jangan lupa kita akan masuk Indonesia Emas tahun 2045 dan kita juga akan masuk di dalam bonus demografi di tahun 2070.
Jadi konteks lima menteri ini sebenarnya sudah dibicarakan jauh-jauh hari.
Di IBL 20. Mantap. Ya soalnya.
Jakarta aja, tapi saya akan mencoba masak dan juga icip-icip makanan khas Bali dan juga
Diminta mematuhi aturan larangan melintas sesuai dengan jadwal yang ditentukan. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera.
Dan kita juga jangan lupa bahwa nanti juga kita akan mengadakan pilkada serentak.
Tapi kini kondisinya berbeda, hanya tersisa sedikit sekali penjual alas kaki yang masih bertahan.
Karena sampai saat ini masih ada 40 orang yang dinyatakan hilang dan belum ditemukan.
Meski negara menyebut kenaikan harga BBM harus dilakukan sebagai langkah penyelamatan APBN,
Tapi kalau di pikirannya dia adalah, oh saya nomor satu atau nomor tiga, dia bisa berubah.
Ya, kemudian kita bisa melakukan pencegahan dengan menjaga kebersihan karena bakteri penyebab difteri diketahui mudah berkembang di tempat yang kotor dan juga lembab.
Sehingga apa yang perlu kita lakukan sebenarnya?
Salah satu cikal bakal hubungan antara Jokowi dan PDIP kan tidak membaik ya seperti sekarang ini. Jadi.
Nggih. Kadang sik gagal. Piyayi 40-an ini satu bulan ke sini waktu bulan puasa yang kemarin nggak bisa.
Kalau kita bicara kardio itu kan kita running in place, running di tempat itu juga.
Skabies mungkin masih bisa kita matikan dengan deterjen, kita setrika, kita jemur matahari masih bisa.
Sekiranya diperlukan pada waktunya.
Hampir 90% itu pekerja itu, Pak.
Jadi lima variabel ini yang kemudian Prabowo bersikukuh.
Fungsi-fungsi organ yang lain juga.
Rupanya kudapan khas berwarna putih dan merah muda ini.
Untuk itu tadi kondisi naik turun.
Jadi saya rasa hal-hal itu saya rasa tidak perlu terlalu kita khawatirkan ya.
Menurut lo pantas buat di timnas tapi dia kok nggak dipanggil panggil gitu kayaknya.
Melakukan rekonsiliasi politik dengan Pak Jokowi.
Kami tidak bisa sampai berapa lama dia itu sudah terbit di sana.
Para menteri ini yang minta diundang loh.
Ia adalah contoh anak di desa Kadakajaya yang berhasil mengenyam pendidikan ke perguruan tinggi.
Pertama, bahwa di dalam kasus ini.
Kira-kira pemain IBL itu kegiatannya ngapain aja.
Beberapa warga bekerja sebagai kusir dokar pada Hadi Sabirudin.
Karena masalah apa naturalisasi kan belum selesai. Naturalisasi.
Yang harusnya kemarin sudah Rabu dan mulai.
Bisnis minyak goreng ini termasuk bisnis yang cukup besar.
Karena tadi seperti yang Mbak Lia bilang sudah penat dengan kesibukan.
Kecintaan mendiang sang istri terhadap hewan peliharaan, yakni kucing dan anjing.
Kepala Satgasus yang menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua, bersama dengan Mas Anugrah Perkasa, redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Untuk membangun karir di Australia.
Ya, pertama ya, sekali lagi mungkin ini persoalan substansi.
Dan awalnya kita lihat Dow Jones, S&P, Nasdaq kompak lah melemah 1%.
Ada banyak perguruan tinggi lain yang membuka jalur mandiri.
Dan tadi hari ini saya lihat di belakang Anda tidak terlalu ramai di hari pertama masuk kerja.
Bukan hal mudah menjadi seorang lengger.
Sejauh ini progres pekerjaannya seperti apa?
Mengetahui profil risiko Anda sendiri.
Tapi kita tahu juga faktanya bahwa pelaku teror ZA ini membawa senjata.
Karena di sini ada beberapa kita berdiri di area Ring of Fire.
Dari sisi legalnya seperti apa ini Bu untuk penegakan hukumnya?
Karena di Desa Baung ini, Pak, kalau minat masyarakat untuk budidaya tanaman hortikultura itu sangat sedikit.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Tentunya kami selalu mohon kekuatan dari Yang Maha Kuasa.
Dibanderol seharga 15 sampai 35 ribuan tergantung varian.
Ubaid menyarankan solusi jangka pendek yang bisa dilakukan adalah dengan memaksimalkan Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Akhirnya waktu saya pulang, saya cari informasi lah.
Ia lebarkan cakupan layanan yang berkesinambungan.
Jadi tarian ini diciptakan untuk rasa syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa karena hasil panen.
Karena suhu di daratan itu lebih rendah.
Jadi pemain pemain yang bagusnya nggak banyak kelihatan gitu.
Sehingga saya menganggap bahwa sebetulnya seharusnya kalau kita kemarin melihat ada gangguan.
Kan beberapa kali kita di
Lanjut, abis itu proses apa Bu kita Bu?
Ngeliat di sekolah itu yang tanding bola basket, bukan futsal atau sepak bola.
Apalagi anget, tambah crispy-nya dari wijen ini.
Darahnya diambil, ada virus yang masuk di dalamnya.
Tarif yang dipasang untuk menghias hantaran berkisar Rp90.000 per kotak.
Dokter spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo Surabaya, Marta Kurnia Kusumawardani mengatakan,
Setelah itu kan aku udah pernah timnas dua kali.
Sebagai cawapres Pak Prabowo.
Dalam sidang yang digelar secara virtual di Pengadilan Negeri Tondano 19 Maret 2024,
Firm, karena ini juga sudah ada di dalam rencana strategi pengendalian denggi nasional.
Apa kemudian sistem mendasar yang kemudian dilakukan ke depannya?
Jika suatu barang dengan harga terlihat.
Sampai kesulitan dalam pengaplikasiannya, menjadi alasan warga masih menggunakan TV analog.
Kelompok penyelenggara pemungutan suara di seluruh Indonesia.
Ada apa namanya reka ulang.
Kalau banyak warung bakso dengan beragam pilihan.
Kalaupun tidak bisa tahun ini, mungkin bisa diakumulasikan dananya ke tahun depan, jadi liburan lebih jauh lagi begitu ya.
Increasing supply and reducing tax breaks on the demand side.
Mulai ada proses gugatan di
Namun bagaimana kalau masih ada masyarakat yang tidak pindah?
Apakah dengan jalan otonomi kampus yang sering disalartikan ini membuka ruang juga untuk korupsi?
Ini adalah rangkaian dari kesuksesan.
Pemikiran-pemikiran yang sifatnya jangka panjang lah gitu.
Tentu kita semua berharap akan segera muncul inisiatif-inisiatif itu untuk mencairkan komunikasi dan kebekuan komunikasi di antara para elit-elit itu.
Di bak pencucian serbuk kayu aren berisi air inilah proses pengendapan pati aren terbentuk.
Padahal untuk lansia memelihara kegiatan sehari-hari yang rutin itu justru mencegah kepikunan, Mbak Fani.
Beberapa negara Timur Tengah pun juga sudah normalisasi hubungan gitu.
Bisa ke mana? Atau lebih mudahnya lewat Instagramnya PPLN.
Bisa membongkar adanya kelompok kelompok dan geng.
Sifatnya adalah pembelian experience atau pengalaman.
Sangat membantu untuk mengikuti.
Kalau misalnya ini diperpanjang, maka devisa akan jauh lebih turun.
Dan bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut soal isu dan informasi terbaru.
Pondok kecil yang.
Tim Aspro yang baru dibentuk kurang dari 2 tahun telah memiliki cukup banyak anggota.
Dia datang ke setiap pertandingan, dia melihat mengambil pemain mana yang bagus.
Punya kemampuan merakit, menyerang, endoktrin secara kuat.
Kita mungkin bisa mengakali yang lainnya.
Ada 75 kelompok plasma dan 125 orang dari kabupaten sekitar Gunung Kidul.
Maupun juga teman-teman tim kerja arbovirosis.
Setahu saya dia menekan dada jika terjadi sesak napas.
Sudah berbincang-bincang bersama CNN Indonesia Today.
Gue sih sangat menyayangkan ya sebenarnya, harusnya seenggaknya si Indonesia Patriots bisa punya apa ya?
Jadi dalam hal ini tentu masalah honorer ini kalau kemudian dipaksakan sampai tanggal 28 nanti atau setelah tanggal 28 itu tidak boleh lagi.
Mungkin bisa lebih kecil, bisa lebih besar.
Genting dan bata siap pakai dijual satuan dengan harga Rp1.000 sampai Rp1.500.
Gelang ini juga memiliki pengait khusus sehingga tidak mudah lepas.
Kita tunggu nanti pertemuan mungkin antara Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Jokowi.
Anderson baru tahun ini kalau hype nya ya.
Karena refurbish itu hanya
Sering menggunakan bahan renda Chantilly.
Baintelkam dengan Polres Bekasi.
Oke, sebelum Akram dan Sarah melanjutkan istirahat.
Jadi sebetulnya memang simbol-simbol negara, terutama kepolisian.
Kami melakukan evaluasi dan monitoring ya terhadap peristiwa yang ada outputnya secara fatal.
Makanan Australia yang rentan terhadap penipuan.
Dari hidangan klasik, sekarang lanjut kita coba makanan kekinian yang gak kalah asik.
Itu menurut saya Kementerian Perhubungan yang harus memutuskan.
Satu koalisi di pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Nah, kita kan sebagai dokter hewan juga disumpah untuk namanya manusia meriga satwa suaka.
Jadi kita selama ini yang.
Dan seberapa diperlukan untuk dilakukan penundaan atau evaluasi kembali atas komersial yang mengangkut penumpang secara publik.
Berikutnya, rekakan baterai dan dinamo pada paper cup.
Baik, kita lihat nanti bagaimana.
Dengan panjangnya hanya 6 cm, populasi mereka merupakan salah satu biomassa terbesar di dunia yang menopang seluruh ekosistem Antartika.
Karena ya aku nggak tahu ke psikolog tuh harus kayak gimana langkah-langkahnya.
Lenita. Ya, tentunya itu yang kita harapkan, John dan juga Lianita, proses evakuasi bisa berjalan maksimal dan juga lancar semuanya.
Pembatalan penerimaan siswa tersebut itu sudah dijalankan pada tahun yang lalu pun begitu ya.
Kita tahu bahwa pasca Lebaran biasanya terjadi urbanisasi.
Mengalami keracunan pada Kamis 28 September lalu.
Sesuai dengan ketentuan hukum acara yang ada di MK.
Yaitu kita kategorikan dengan DPK atau daftar pemilih khusus.
Dok, ini semoga bisa memberikan.
Selamat pagi Mbak Megi, sehat, terima kasih.
Yang ketiga, tentu saja kita juga perlu memastikan asupan cairan ya.
Cuma emang kadang kalaupun misalkan akhirnya udah terjadi cekcok ya.
Supaya tanahnya tidak gugur.
Jadi sisakan paling nggak setengah dan pastikan Anda masih memiliki dana darurat kalau memang Anda mau mengambil dari porsi tersebut.
Emang kenapa? Aku kan sakit.
Latih suara deh, biar kayak mirip-mirip.
Soal keberpihakan itu sangat diperlukan.
Kemudian ketika harga BBM naik.
Baik, baik. Meskipun tampaknya bahagia begitu di depan muka.
Hingga kini korban yang ditemukan tewas terus bertambah menjadi 23 orang.
Saya digaji per bulan 1,5 juta.
Dan setelah pernah mengikuti beberapa kebaktian.
Tidak akan hilang dengan tidak ada.
Jadi menu-menu online itu kalau saya lihat ada yang menawarkan menu-menu masa kini yang apa namanya instan ya.
Lupa, banyak amat gitu.
Kini kawasan Jalan Tunjungan pun tak pernah sepi.
Atau anak gaul Jakarta Utara kan mainnya ke PIK terus gitu kan.
Seleksinya belum begitu bagus gitu loh kayak.
Ini misalnya di masjid kadang ada yang udah relatif stabil aja bisa terpicu kayak gitu.
Sebagai tindak lanjut, OJK telah memanggil dan meminta Danacita untuk tetap memperhatikan aspek kehati-hatian dan transparansi.
Kita ke informasi lain, ratusan mahasiswa Institut Teknologi Bandung berdemonstrasi pada hari Senin.
Oke, tapi mengapa menurut Anda sebenarnya Kapolri di luar soal mau atau tidak ya?
Mungkin kita sudah cukup banyak mendengar cerita megahnya Jakarta.
Di mana insentif telah disiapkan.
Yang memantulkan cahaya kota.
Kelemahan tes usap isotermal terletak pada sensitivitasnya yang hanya mampu mendeteksi COVID-19 kurang dari 7 hari.
Jadi misalnya di Amerika itu pegawai pemerintah federal dan anggota militer itu memang mandatori divaksin.
bagaimana pengurusan bahan organik tersebut
Tapi hatinya, pikirannya.
Kemarin itu kalau untuk kita yang di dataran agak rendah itu bisa sampai 1 meter, 1,5 meter, Pak, dari.
Menurut Kapolri, aplikasi bernama SIM Nasional Presisi yang disingkat menjadi Sinar.
Begitu ya? Bisa jadi seperti itu. Memang.
Belum ada. Saya itu bilang hafal itu yang warna orange sih.
Terkait dengan adanya potensi dugaan suap maupun gratifikasi dari kampus lain.
Di layanan pengelolaan limbah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan salah satunya.
Dari Bandara Soekarno-Hatta semakin banyak.
B, sorry, 18 ayat 4 di Undang-Undang Dasar yang menyebutkan bahwa gubernur, bupati, wali kota dipilih secara demokratis.
Gammara tongi tanang-tanaya, gannaki vitaminna.
Dinding museum yang dulunya menjadi tempat penyimpanan rempah oleh VOC mengalami katalisasi.
Agar suatu hari nanti dapat memproduksi roti.
Betul bahwa kita punya beberapa daerah khusus dan istimewa yang punya kekhususan tersendiri.
Jiwa hilang dan 10.395 warga mengungsi dan sedikitnya 5.205 rumah beserta fasilitas umum rusak.
Nah, yang kedua adalah.
Di tahun keempat, Mommy Pet Care pun terus berkembang dan kini telah memiliki 4 cabang.
Jadi tidak ada kata, tidak ada biaya, tidak ada dana untuk kreatif.
Dari sekian program deradikalisasi.
Mereka memberikan keterangan teknis-teknis untuk bagaimana untuk mengevakuasi WNI yang ada di jalur Gaza.
Sebagai kenang-kenangan dari pesta tersebut.
Nah, ini pertanyaannya kalau berlibur.
Di sini, masyarakat bisa melihat megahnya di Golden Gate.
Faktor kendaraan, nah ini menjadi sangat penting dalam melakukan perjalanan mudik pada waktu Lebaran.
Setelah dibius, bagian kulup pada penis dipotong melingkar menggunakan pisau bedah.
Setelah keluar dari RSC. Tapi.
Masyarakat, mengonsolidasi kekuatan-kekuatan rakyat, live in dan stay bersama rakyat. Jadi
Kan kita tertolong dengan beberapa santri yang datang dalam keadaan terguncang jiwanya.
Menurut pegiat aksara Jawa ini, Indonesia sebenarnya memiliki peluang besar melindungi data dari peretasan.
Apakah betul karena memang di satu sisi ya mereka mereka yang dimasuk dalam golongan ini.
Perwira juga mengadakan ini, Bu.
Dan mencium bau-bau semacam ini begitu.
Hal ini dijelaskan oleh petugas penanganan bencana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD DKI Jakarta, Risnauli Kurnia.
Dana darurat yang harus dimiliki seseorang.
Musimin tak menyalahkan jika faktanya tidak banyak orang yang mau merawat anggrek Merapi agar terus lestari.
Untuk mendeteksi penipuan makanan.
Atau hanya kemudian ingin mensosokkan rekonsiliasi itu terjadi begitu, Mas Toto?
Biar istilahnya gak cepet cepetan.
Susahnya gitu. Itu Kadang-kadang kalau kita bilang begini nih.
Tetapi bagi para pemain basket ini,
Tadi Anda sebutkan ada dari beberapa sekolah, itu dari mana saja?
Dan kalau lampu dimatikan, ini memang cahaya hanya bisa dapat dari
Selanjutnya kita melihat sebenarnya alasan harga gula naik.
Untuk kerjasama dengan artis.
Tapi juga genetis yang bisa menyebabkan terjadinya.
Kesehatan swasta untuk bisa memperbaiki layanan layanan.
Jika ditanggung mandiri, rata-rata biaya pengobatan gangguan jiwa bisa mencapai 10 juta rupiah per bulannya.
Anda yakin lupa ya atau memang
Seharusnya memang Prabowo bertemu Megawati karena ini merupakan momen untuk Prabowo lepas dari bayang-bayang Jokowi.
Agar tidak lecet ketika mencari youtube di pasir.
Kemudian setelah Pak Musimin itu ada beberapa kelompok yang kemudian juga muncul bersama-sama melestarikan anggrek.
Jadi intinya saya kira adalah publik harus.
Nah, ini kan tidak mudah kan merekrut orang dan mempercayai orang itu.
Dan memang sejak awal ini kan Satgas yang menjadi sorotan.
Kandangan, Kecamatan Remboken, mencari ikan dengan perahu dan jaring.
Jangkrik sebetulnya bukan hewan yang agresif.
Dan juga benar yang Mbak Uci sampaikan bahwa di Indonesia ini special case begitu.
You're listening to Abbas Talk Season 2. Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan temen gue.
Latih berbicara bahasa Inggris.
Bukan hanya gerak lemah gemulai, tariannya syarat nilai spiritual.
Jadi bukan dari sinar birunya, tetapi dari sinar ultraviolet yang memang sudah terbukti secara ilmiah.
Mungkin misalnya menjadi tidak sabar, menjadi mudah temperamental.
Atau kalau kita bisa hitung sebesar 9,4 kilometer.
Dengan mampu menyampaikan pertanyaan secara tepat.
Mulai dari lahir, tumbuh besar, menjalani proses-prosesnya untuk bisa mengendalikan.
Matahari terbenamnya itu pukul 8.30 malam.
Tapi karena tingginya makannya banyak.
Ya paling dapat ya kalau itu ya kadang 8 kilo, 7 kilo.
yang berterus terusan melakukan siraman
Itu sudah ditetapkan porsi-porsi persentase untuk setiap jalur gitu ya.
Tapi ada pula yang idealnya tidak boleh dipanaskan.
Yang pertama adalah ketika terjadinya musim pancaroba yang disertai dengan angin kencang.
Artinya bergerak ini adalah turun ke jalan lagi.
Kalau bisa dibilang kalau kita scouting satu-satu pusing juga, Chen.
Proses memasaknya cukup cepat, hanya menggunakan beberapa jenis rempah-rempah dan bumbu kari.
Dan dengan tidak main seumur hidup sih harusnya kapok ya bu ya.
Dan tadi sampaikan tadi ketenangan mereka betul.
Ya, selain proses juga butuh anggaran.
Jadi Pak Jokowi bukan saudara ya?
Tapi enggak, hari ini rupanya malah menguat ke
Tetapi munculnya dalam perjalanan waktu. Itu perlu.
Selamat sore, salam sehat selalu Pak Mutali.
Dari total luas TMII, 70% di antaranya merupakan ruang terbuka hijau.
Kalau bacaan per hari ini tampaknya di kubu 01 berpotensi mengalami fragmentasi.
Wah, ya itu makanya tuh. Makanya agak sayang kan kalau kita lihat kan ada Dede juga kan di situ kan.
Jadi waktu itu memang masih baru vaksin sekali kalau nggak salah ini Vaksin dua kali.
Kalau nggak salah itu operasi paru-parunya.
Tak hanya menghasilkan cuan, namun manfaat bekerja di rumah usaha jam ini pun dirasakan oleh Mariono.
Mengeluarkan tabungan kita dan sebagian donasi dari luar.
Dalam 2 bulan terakhir ini, tren kedatangan pelaku perjalanan dari luar negeri yang masuk ke Indonesia justru meningkat.
Mungkin kita meningkatkan kesadaran kita bahwa ini perlu diorganisir gitu.
Kemudian persoalan substansi masalah ekonomi sehari hari yang dihadapi oleh masyarakat.
Tapi cadangan devisa malah turun 7,7 miliar sepanjang 2022.
Tapi karena adanya TBM, kita mungkin terbuka wawasan.
Kalau data dari BPS sendiri, agendanya di Januari hingga September 2023 ini setara dengan 26,11 juta ton.
Dan tetap juga memperhatikan kebutuhan zat gizi lainnya.
Nah, itulah bisa mewakili kira-kira.
Yang khususnya berkaitan dengan dunia pendidikan.
Yang terjadi secara berturut-turut 5 hari atau lebih.
Dan ini unik ya Yuda ya, kalau kita perhatiin di minggu lalu.
Namun Mateus bersyukur adanya perluasan vaksinasi mampu memulihkan angka pengunjung pusat perbelanjaan.
Secara keseluruhan, Shin Tae-yong mengaku puas dengan hasil imbang ini dan berjanji skuad Merah Putih akan bermain lebih bagus saat menghadapi Argentina di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta, 19 Juni nanti.
Kita tetap bersyukur alhamdulillah karena terus terang Kang, ditutup itu tidak enak.
Ya, memang sejauh ini juga kami sudah mendapatkan kabar dari KBRI Amman dan juga
Sekitar 4 hektar dengan ketinggian 1.600 hingga 1.800 meter di atas permukaan laut ini.
Seperti Asnawi ini kan kemarin sempat main sampai lebih dari 120 menit nih.
Serta merekrut tenaga kerja yang kompeten, profesional.
Aku ke teman-teman. Alasannya? Karena
Dan idealnya sih sebenarnya kita 77 nama itu harusnya.
Ada kepuasan pribadi yang selama ini tidak diperoleh mungkin dari masyarakat karena mungkin image dan sebagainya.
Lalu pemerintah menghitung kembali.
Untuk tanggal 13-17. Walaupun tanggal 19 sampai 20 sekian.
Seusia aku udah sangat aware.
Lingkungan domestik, bahkan di beberapa kasus belakangan dilakukan oleh orang tua kandungnya.
Dan terakhir ditutup pada tanggal 30 ini.
Sayangnya hingga berita ini dibuat, Bank Indonesia tidak menanggapi permintaan tersebut.
Adonan pizza dipipihkan sesuai ukuran yang diinginkan, kemudian dilebarkan.
Itu punya maksud dan arti yang berbeda-beda kan Bang.
Tanah yang semakin lengket ini menjadi penanda adonan siap dicetak menjadi batu bata.
Oh, siap. Maaf ya, jangkrik.
Iya, dok, ini kenapa bisa mengakibatkan kematian mendadak?
Kalau bawang merah baru sekitar seminggu naiknya.
Ketika itu ada perubahan anggota keluarga, ya misalnya meninggal, ada penambahan anggota baru.
Masyarakat Indonesia menanti-nanti ini.
Ya TV kan sekarang tahu sendiri kurang berkembang banget kan.
Tak heran pengunjungnya tidak hanya domestik.
Nah, ini dari segi logiknya khususnya.
Itu menjadi salah satu alasan saya kira.
Saya berusaha untuk mengepus pace gitu kan.
Di mana tiga di antaranya memang meninggal dunia, sebuah berita duka.

Setiap hari, Puskesmas Matraman melayani sekitar 100 peserta vaksin.
Warga kampung resah bukan kepalang.
Cocok nggak antara Pak Ganjar dan Pak Mahfud ini?
Apalagi jelang-jelang masa pendaftaran.
Dibicarakan oleh Adian Napitupulu ataupun Masinton Pasaribu. Ini kan yang kemudian dianggap sebagai
Lalu mengutip surat At-Taubah ayat ke-20.
Dua bersaudara, aku punya koko.
I last went for the first time in
Keringnya kering-keringan doang, taruh langsung di freezer.
Usai tak lagi aktif bekerja, Nico mengaku lebih sulit untuk tidur dan kerap kali terbangun pada malam hari.
Itu sangat luar biasa melakukan upaya menyerukan.
Sayangnya menurut saya kenapa langsung dilansir ya?
Kita bergeser ke Surabaya ya. Kali ini kita akan berwisata ke Pelabuhan.
Dan saya kira apa yang disampaikan oleh Mas Ferry tadi.
Baca buku di sungai, berdiskusi di sungai.
Itu adalah kita hargai sebagai bentuk bantuan kita.
Tren rata-rata lama sekolah atau RLS.
Kalau orang tua punya wawasan, dia pasti akan memiliki kemampuan untuk menciptakan program-program yang lucu.
Memang telah lama dikenal sebagai daerah rawan gempa bumi dan gempa dangkal.
Istilahnya public speakingnya cukup baik.
Nah, kalau aspek itu tidak terterima.
Karena kita harus mengetahui trauma apa gitu.
Iya, saya sebut tadi potensi atau peluang selalu ada.
Karena tiap kabupaten kota berbeda. Kita harus cukup bersabar ya.
Hal ini menjadi salah satu pertanda bahwa kondisi medisnya sudah sangat serius.
Pada daftar DPTB pindah memilih.
Karena anaknya anak-anak sudah.
Untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami Kepala Badan Intelijen Negara RI periode 2015.
Baru warga ibu kota. Dan mungkin sebelum kayak menceritakan soal persiapan, mungkin kita bisa lihat pemandangan indah nih, karena ini akan menjadi rumah bagi warga DKI Jakarta, rumah sepak bola bagi kita yang sangat dibanggakan.
2 tahun sebelumnya dengan pandemi di tahun 2022 ini?
Tidak tersedianya lapangan pekerjaan.
Ruangan belajarnya itu misalnya 36 atau 34 ya.
Pengunjung yang di sini tidak hanya mereka yang murni berwisata.
Somono Arfa menjelaskan substansi revisi Undang-Undang IKN.
Dan ini menjadi salah satu bentuk keyakinan juga dari masyarakat bahwa masih ada harapan dari orang-orang yang hilang saat ini untuk segera ditemukan dan bisa dievakuasi dengan kondisi selamat dan juga sehat seperti itu.
Ini sudah mau membantu Israel.
Dalam hal-hal pengurusan sebuah organisasi.
Mereka mendapatkan kesempatan untuk bisa menghubungkan desainer Indonesia ke IMG.
Mereka bersyukur, mereka berbahagia.
Lalu sambungkan kabel pada dinamo.
Apakah mungkin saja Ibu Mega dengan Pak Jokowi dalam konteks silaturahmi Lebaran ini akan bertemu?
Itu kan sebenarnya kan nomenklatur kementerian basah semua itu.
Arya Dita Utama, Andi Angga Cita Kusuma, Jakarta.
Lewat telepon misalnya yang disediakan oleh pondok pesantren untuk dihubungi.
Nanti pada penyelenggaraan drama teater.
Maka ada penurunan hingga 77 orang yang tidak terkena demam berdarah.

Yang menarik di dalam dinamika Pilpres ini adalah menteri-menteri Jokowi, apalagi yang berkaitan dengan dunia usaha.
Dan juga pengiriman logistik.
Kalau sekarang alhamdulillah bisa panen.
Saya yang bertanya, Bang, kali ini.
Meski usianya sudah 57 tahun, tangannya cekatan membelah batang pohon aren.
Tapi yang kemudian punya keterbatasan tidak terlalu banyak uangnya.
Yang dilontarkan oleh penulis.
Nah, itu yang saya rasakan ketika saya menangani orang-orang bermasalah itu.
Menebangi pohon dan melakukan illegal logging.
Artinya, memilih bersifat wajib bagi siapa pun yang berusia 18 tahun ke atas.
Sedangkan nilai proteinnya sangat sedikit.
Saya mikir untuk masa depan anak-anak saya.
Itu pun buktinya bukti sekunder.
Bahkan tren ini diprediksi akan berlanjut hingga April 2021.
Kacang shanghai dikemas dalam berbagai ukuran.
Kayak kan biasanya kalau SMP tuh O2SN dulu tuh.
Terima kasih Pak Edi Danusaputro.
Sampaikan tadi, buta terhadap dan tidak.
Tapi setidaknya kita tidak membebani tubuh untuk melakukan pemulihan.
Sudah sampai di mana kalau bicara persiapan, Ibu?
Kan dia berantem sama kelompok petani atau masyarakat adat.
Jadi ketika kita berzikir.
Target mereka, masyarakat tahu dulu penerapan kebijakan ini.
Hal itu dilakukan agar tingkat kunjungan bisa naik secara bertahap.
Sebagaimana kejadian seperti.
Setelah ada 3 bulan gangguan ginjal berturut-turut begitu.
Dengan populasi 10.000 penduduk.
Akan diberikan dalam bentuk bahasa.
IBL ini. Dan waktu itu juga apa.
Gaun bordir dengan potongan halterneck dan mermaid siluet ini.
Namun harus sesuai takaran ya, kalau kebanyakan bisa-bisa kuahnya menjadi terlalu masam.
Nah, jadi ini artinya bahwa ketika pemerintah dan kelompok komersial harus membayar.
Karena memang Gaza kan cuma 365 km persegi.

Yakni pengunjung pusat perbelanjaan.
Jika di awal ia hanya mampu menerima pesanan 5.000 buah souvenir.
Tempat berbelanja bahan pokok dengan kapasitas 4.000 pengunjung ini.
Tapi dari usia 18 tahun sampai kira-kira 26-27 tahun.
Selamat malam Pak Ade, terima kasih untuk waktu Anda, Pak.
Nah, ini harus kita beda-bedakan.
Sejak dibuka untuk umum pada 8 Juli 2020.
Spots that we cannot strictly regulate.
Sebisa mungkin jauhi kaca dan jendela.
Begitu ya. Termasuk yang senam-senam pagi itu ya, ada tai chi, ada qigong ya, ada lim tingkung gitu.
Kita akan membahasnya dengan psikolog klinis Cassandra Putranto. Mbak Cassandra, selamat malam.
Saat bertugas keluar kota, anak-anak biasanya dititipkan ke ART atau rumah neneknya yang berdekatan.
Dan ditemukan di satu rumah ini.
Nah, virus ini ada karena dia punya reservoir.
Itu pasti akan terlibat dalam semua ritual acara gitu.
Kalau nggak profitable, ya nggak sustainable bisnisnya.
Itu bisa terakumulasi dan itu tidak baik.
Baik dampak kesehatan maupun psikologis anak.
Ya, biar hangat, nikmat, dan tidak mubazir ya.
Gue bukan masalah pro ini dan pro itu ya, maksud gue.
Usai ditiriskan, kukus beras ketan kurang lebih selama 30 menit.
Alhamdulillah ramai. Ramai Pak ya. Karena hari raya tuh masih dapat juga lah 3 juta, 3 juta 200.
Nah, makanya ini bisa jadi hal yang menarik.
Dan menerima ketika mereka akan pindah memilih di wilayah kerja kami.
hadi sudah bekerja sebagai penjual furnitur sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh
Satu kilogram jangkrik dijual seharga Rp30.000.
Kedelai yang menjadi primadona perajin tahu tempe menyajikan tontonan bergenre noir.
Bahwa Amerika itu bukan hanya sekedar pemerintah Amerika.
Kemudian dia dapat izin dengan bantuan pihak-pihak tertentu.
Berarti yang diambil yang ini untuk dibawa ke tempat greenhouse itu ya, Pak?
Seperti kue cubit, martabak, papeda, cilor, hingga es doger.
Untuk menyakiti atau bunuh diri.
Yang tepatnya di tiga distrik yang dari pantauan saya tadi.
Dari Sabang sampai Merauke udah banyak yang datang menikmati durian.
Itu kita seandainya kita terpapar COVID atau kita langsung sama orang yang terkena COVID, itu kita bisa laporkan diri.
Sehingga menyantapnya pun lebih mudah.
Memberikan kepercayaan kepada publik mengenai privasi data.
Itu dari kuah sama nasi.
Jadi memang ramai sekali mereka saling berebut ketupat.
Di situ ada ganglion-ganglion kan di sepanjang tubuhnya. Itu masih berfungsi.
Bisa ring atau tempat.
Yang sebelumnya nyerang sekarang lebih pasif.
Ya, situasi COVID-19 di Milan, Italia ini memang tidak seperti bulan lalu.
Tidak hanya wanita, baik wanita dan juga laki-laki itu bisa saja mengalami gangguan kecemasan.
Kenal dengan oversteer. Jadi begitu mobil jalan, begitu dia masuk tikungan, mobil itu seperti
Dan disatukan dengan jangkrik dengan usia yang sama.
Untuk mengurangi problematika sampah, dibutuhkan koordinasi antar seluruh pihak dari sektor hulu hingga hilir.
Beberapa spesies seperti tawon, reptil, burung, serta mamalia kecil dan sedang.
Nah, apakah cuaca panas ini bisa menambah potensi kebakaran hutan?
Nah, ini bisa sebenarnya ada sanksi pidana ya.
Akhirnya saya motor itu sambil saya jual. Gitu.
Menuju kesembuhan. Oke, kalau
Untuk kampanye para pasangan calon.
Selain itu, tak ada hama khusus yang berbahaya yang
Dikurung di satu ruangan. Jadi.
Trihardana pun tak memiliki banyak staf untuk membantu mengurus mereka.
Ditambah penumpang-penumpang lain yang juga datang.
Hari ini, 3 bulan terakhir cadangan devisa kita naik.
Lebih memilih berhadapan dengan Vietnam ataupun Thailand nih, Bang?
Kita harus tempel, kita ambil ya. Yang
Iya, tidak menutup kemungkinan itu. Iya.
Katakanlah selama seminggu atau 2 minggu dilakukan dulu.
Yang kedua namanya adalah butt kick, yaitu lebih tepatnya ini kaki kita tendang ke bokong Mas.
Lalu apakah ISPA juga bisa berujung pada penyakit asma, dok?
Lebih lanjut, pemerhati Danau Tondano Ferry Mailangkai menjelaskan.
Bagi Agus, menari telah menjadi panggilan hidupnya.
Pertama, gunakan antivirus pada gadget Anda.
Dengan magnitudo 6,7 yang terasa sekali cukup kencang hingga ke Jakarta.
Dibandingkan dengan perilaku ini udah masuk gangguan atau enggak.
selain mendapatkan bantuan dari teman teman
Sejak sebelum menikah hingga memiliki dua anak yang kini sudah berusia 15 dan 10 tahun.
Dan bagaimana juga melihat kemudian melihat ciri-cirinya.
Ya, berangkat dari banyaknya korban jiwa dan kerusakan yang terjadi dan adanya penanda dari aktivitas vulkanis ini.
Banyak perguruan tinggi negeri yang lebih memprioritaskan visi bisnis dibandingkan mencerdaskan kehidupan bangsa.
Tetapi saya melihat dia tetap manusia.
Tidak, dalam hal ini saya tidak mengatakan.
Kita tahu bahwa sepanjang 2023 penduduk DKI Jakarta itu mencapai 11,3 juta orang, Mevri.
Nanti hasilnya bisa kerjasama pondok kita salurkan sehingga dia tetap ada hasil.
Nah, berikutnya bagaimana sih agar kecurangan itu tidak terjadi?
Nah, kalau bisa saya jelaskan bahwa karena ada cuaca buruk dari 3 bulan terakhir ini mengakibatkan memang sentra ini sempat berhenti ataupun juga lambat untuk memproduksi ikan asin.
Padahal udah tiga kekuatan berada di dalamnya.
Maka jawabannya adalah Nempari sebuah novel.
Yang diraih Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto.
Untuk dapat memberikan keterangan.
Dengan dibungkus, rasa nasi Padang jadi lebih enak.
Telah banyak contoh negara-negara.
Jadi saya kira itu yang menjadi poin penting.
Si Engku Wawon atau kumaha? Ki Banyu itu dulunya Ki Banyu. Ki Banyu alias Wawan.
Bisa Ganjar akan melejit.
Juga sekarang pemain-pemain Srikandi anak-anaknya ya masih muda-muda,
Kedele belum panen, kurang-kurang 1 bulan.
Melindungi daya beli masyarakat.
Kalau misalnya satu putaran selesai seperti yang diharapkan oleh Ibu Ketua Umum.
Nah, air menjadi sangat banyak.
Berarti tetap pakai cara lama sebenarnya.
Saya bilang saya akan membawa satu koleksi yang luar biasa.
Seperti asam dari perasan lemon dan juga asam cuka untuk membersihkan kerak yang membandel.
Lele yang telah digoreng diguyur dengan bumbu rempah-rempah yang telah ditumis.
Dalam wawancara berikut ini yang dihadirkan untuk Anda.
Dan penguasaan lahan, limbah rumah tangga, dan limbah tempat usaha.
Cuman paling yang sering sih melon, semangka, jeruk.
Terima kasih Dr. Azimatul Karimah, psikiater Unai.
Kakinya dipotong itu kita masih hidup sampai sekarang kucingnya.
KRL komuter dari Stasiun Bogor menuju ke Stasiun Kota dan melakukan transit di Stasiun Manggarai menyebut mereka masih bisa mendapatkan tempat duduk.
Tak hanya anak, dukungan sosial juga dibutuhkan orang tua tunggal.
Ini yang perlu kita pahami, khususnya untuk daerah-daerah yang di Indonesia itu memiliki kita sebut ya.
Pengelola punya 35 jenis hidangan lele, di antaranya mangut lele, lele oseng brambang, dan sate lilit lele.
Kayak lambung gitu, jangan sembarangan dah buat ibu-ibu gitu.
Polisi belum transparan dan belum profesional?
Gitu untuk mencari bantuan profesional.
Bila mana memang ternyata porsi utang masih di bawah 50% dari total aset, itu masih bisa dikatakan ya cukup aman lah.
jang setiappun meninggal setiap keruganan keruganan
Kepanggil timnas datang cuma 2.
There's something about running yang kita nggak tahu, mungkin gitu kali di pikirannya.
Mie laksa kari berisi mie dan bihun, fish cake, ayam, udang, tahu, telur, kacang panjang, kecombrang, dan cabai merah.
Endapan ini yang nantinya menjadi tepung.
Tanpa mengubah warna bening pada kuah yang dimasak.
Apakah selama ini ada persoalan dengan pemilu di
Bagaimana sih sebaiknya kita untuk persiapan mengatur keuangan?
Akhirnya, Kenzi dirujuk ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Jadi ini beberapa langkah preventif sebenarnya yang ditanamkan di kalangan kampus.
Mulai dari tanaman, binatang, dan yang kita sebut decay insect atau pengurai, serangga-serangga pengurai.
Karena dianggap Anies ini.
Masih anti kepada negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jadi misalnya salah satu dulu ada batu.
Kemerdekaan adalah hak segala bangsa.
Itu saya pikir hal yang luar biasa yang harus kita apresiasi.
Bagi sebagian besar penduduk, akses terhadap layanan itu masih terbatas.
Dan bagaimana kita melihat Indonesia ke depannya?
Sekiranya ada warga negara Indonesia yang perlu dievakuasi.
Dari Prof Cecep kita ke Bu Dian lagi.
Ini merupakan identitas bagi calon jemaah haji itu sendiri, karena ini sangat-sangat penting sekali bagi jemaah.

Kalau pas terbang gimana kecewanya?
Jadi siapa saja sih yang tertarik dengan budaya dan masyarakat Indonesia?
Jadi baik musim hujan maupun musim kemarau relatif sama saja.
Jadi kalau sehari-hari kita di antara jam 6 atau 6.30 sampai jam 11 malam atau setengah 11 malam sebelum kita tidur.
Ini merupakan model radiator ya. Nah.
Dikuras, terus kemudian diisi lagi.
Karena terpicu oleh infeksi dari saluran pernapasan ini.
Untuk menentukan apakah minggu depan dilanjutkan atau ada perluasan.
Di sini kan takut banyak kendaraan, kayak musik-musik.
Jadi kalau kita lihat secara sekilas, ini apa sih isi dari buku tersebut, Bang?
Terus mulailah mendekat ke aku, mulai menggandeng tanganku untuk sama-sama kolaborasi, kita gedein lari yuk di Indonesia.
Sering-sering banyak melakukan aktivitas seperti mungkin olahraga itu mungkin jadi pengalih perhatian untuk tidak memikirkan kapan waktu berbuka gitu.
Dengan menjaga kesehatan ginjal, sisa metabolisme dalam tubuh terbuang dengan baik.
Dibandingkan di era waktu Jenderal Sutiyoso masih aktif.
Sebaliknya, kalau Prabowo tidak masuk,
Memang tidak bisa masuk itu ketika berbicara apa?
Cek itu negara-negara lain.
Bobot badannya mulai meningkat drastis ketika ia menginjak usia 2 tahun.
Untuk mengetahui konstruksi dari peristiwa kecelakaan yang menimpa almarhum Hasya.
Itu juga menjadi tahun booming bagi mereka.
Some way. I'm hoping that the changes at the front end.
Bang Eriko, ini tadi Ibu Megawati menegaskan dalam pidatonya bahwa kekuasaan itu tidak langgeng.
Sementara 30% lainnya berupa bangunan seperti anjungan daerah sebagai wisata edukasi dan wahana permainan.
Itu dari mana biasanya pembelinya?
Karena beberapa faktor ya, soal tumpang tindih, soal pengelompokan.
Tadi aja juga kena, tapi udah biasa.
Jadi udah pengalaman yang cukup, kemudian balik lagi ke sini. Oke, banyak.
Ada di rumah. Jadi cocok nih buat
Dan ini penting sekali limfosit untuk menjaga kesehatan saluran nafas dan organ paru.
Sampai WHO mengatakan jumlah manusia yang sakit.
Ini bisa ngejamin bahwa anak-anak itu akan terlindungi dan pengasuhannya mengganti orang tua.
Aku pernah nanyain ke teman aku yang emang dia pernah ke psikolog juga.
Artinya bisa kesejahteraannya juga terpenuhi.
Khususnya kalau jalur zonasi itu terkait dengan dokumen kartu keluarga, KTP.
Dari hasil data survei ini.
Tapi yang jadi bikin kita pengen tahu dulu.
Itu akan sulit dia menciptakan PPTB yang berintegritas.
Tapi kalau berpikir untuk menjadi lebih dari itu rasanya udah inilah, udah sadar dirilah.
Yang tetap dipertahankan demi bertahan hidup bagi para pengemudinya.
Laksa dengan kuah santannya yang khas merupakan kuliner perpaduan budaya Tionghoa dan Melayu.
Begitu cepatnya penetapan tersangka dan SP3 untuk mengarah kepada kepastian hukum.
Keberadaan TBM Bina Kreasi Muda telah dirasakan manfaatnya bagi para orang tua di Desa Kadakajaya. Salah
Seperti apa kehadiran negara ketika terjadi kasus seperti ini.
Sabar juga jadi kunci membuat genting.
Nah, cara kalau buat ngegendong kelinci supaya dia nggak stres dan dia supaya nyaman.
Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Barat, Dedi Taufik mengingatkan.
Sesuai dengan penilaian pemerintah dalam pemberian level pada setiap kabupaten kota.
Untuk menerapkan larangan menyeluruh terhadap pemberian visa kepada orang-orang dari negara.
Dengan berlinang air mata, Aslem dan Hana mengaku bersyukur lolos dari maut lantaran
Kembali lagi, shio tikus kemungkinan besar tahun ini merupakan tahun asmara yang bagus bagi dia.
Perbincangan pada hari ini. Selamat pagi, salam sehat selalu, Pak. Pagi.
Bulat putih yang mempunyai rasa asin gurih ini terbuat dari tepung terigu.
Saya mau tanya dulu, Pak Yuki melihat hasilnya seperti apa?
Kalau orangnya nggak bisa tahu kenapa.
Terus tiba-tiba ditelepon sama kakak sepupu.
Ya, karena kita belum mendapatkan.
Dan menurut organisasi ini, kenaikan jumlah migran dari luar negeri dituduh sebagai penyebab krisis perumahan yang sebenarnya sudah dimulai selama beberapa dekade.

Ya, apakah sanksi administratif atau bahkan sanksi pidana.
Sehingga pemerintah juga menjanjikan proses distribusi bantuan baik itu tenda, lalu konsumsi, pakaian, dan juga air bersih bisa dilakukan secara maksimum.
Pokoknya maunya gini, terus kalau misalnya kadang kita kayak kayaknya nggak bisa deh.
Bagaimana rekam jejak di pondok pesantren itu.
Mojokerto menjadi cerita bagaimana kelestarian budaya terus bisa bersinergi dengan masa kini.
Kalau kita nggak punya alat ini mungkin cukup hembus nafas saja. Bisa.
Metodenya ya metode konvensional, cuma kita menyesuaikan dengan perkembangan zaman yang terkini.
Gitu ya. Tetapi memang belum cukup optimal dan belum cukup besar gitu, sehingga belum signifikan.
Dan juga akhirnya bisa bermanfaat terhadap banyak sekali yang dapat diberikan dari pendataan tersebut.
Dan juga kabar terkini juga saya melihat video dari wartawan lokal atau video dari wartawan.
Seluruh kepala dinas Anda harus punya medsos.
Nah, ini si belanjanya konsumen itu diperkirakan kurang lebih.
Kemudian baru dilanjutkan kemarin di tanggal 26 Agustus dan 27 Agustus.
Nah, ini makanya milenial menjadi sasaran. Gitu. Nah,
Para nasabah BCA tercinta, Anda yang kena skimming kartu ATM Anda.
Untuk tahun 2023 ini, izin impor terbit tanggal 22 Februari.
Gratis, itu setiap saat datanya bisa ditambang.
Jadi orang muda itu termasuk bukan hanya mahasiswa,
Jadi mungkin hal itu yang bisa kita dorong.
Selain itu, Satya tidak bisa tidur telentang seperti anak-anak lain seusianya.
Dan juga perjalanan tersebut memang benar-benar.
Salah satunya adalah pertolongan untuk mengakses informasi.
Karena memang mereka di daerah-daerah itu sudah punya solusi masing-masing lah ya.
Belum lahir. Tapi kalau aku udah lahir, tiap papa latihan selalu diajak ke lapangan gitu. Oh, belum lahir.
Tadi sudah disinggung di tayangan sebelumnya.
Ya, selamat malam. Alhamdulillah kabar baik, Mas.
Bekerja di Google, dia menyatakan bahwa ketika suatu platform yang Anda gunakan secara gratis,
Dan jika dulu untuk dapat mencetak seperti ini dilakukan secara manual menggunakan tangan,
Yang dikelilingi jeruji besi di Desa Tegal Tirto.
Beberapa kali memang bersama ITAGI, bersama program imunisasi.
Termasuk kemerdekaan Palestina yang didukung oleh Indonesia.
Early warning system dari masyarakat ini dimulai dari pengamatan visual dari para relawan.
Seorang kepala daerah yang belum berumur.
Faisal menuju kediaman Fitri Senin pagi.
Dan lokasi berolahraga di tengah polusi parah seperti ini.
Penggodokan kebijakan, aturan atau lain sebagainya.
Ya, yang perhatiin ya ke depan aja kudanya kadang-kadang.
Dengan Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi.
Selain itu, ia juga telah meraih sejumlah piagam penghargaan dari karya-karya terbaiknya.
Halani otomatis ingat oleh apa, oleh.
Ya, ini adalah alun-alun Surabaya.
Kumpulan dari catatan-catatan itu.
Apakah dilihat dari CC-nya, apakah nanti dilihat dari pemiliknya gitu ya.
Itu ya memang itu dari pedagang tengkulaknya yang menaikkan, bukan peternaknya.
Habis dari Kanjuruhan langsung dihajar sama isu.
Kalau daging sama tulang nggak bisa itu ya, harus order dari sini.
Menit sebelum keluar rumah juga disarankan untuk tetap menggunakan sunscreen atau tabir surya.
Tapi bicara soal kematian sih setahu saya bukan hal yang tabu gitu ya. Mungkin yang
Tapi dari segi kualitas badan jalan yang dibangun pun itu sebenarnya.
Headway-nya masih 10 menit di lintas Dukuh Atas sampai Cawang dan 20 menit di lintas Cawang ke Jatimulya dan Cawang ke Harjamukti.
Idul Fitri tahun ini masih belum seramai Lebaran di tahun-tahun sebelumnya.
Kita akan selalu bekerja sama dengan sejawat-sejawat dokter fisik seperti itu, Mbak.
Di kafe yang terletak di kawasan Utopia Kampus Palembang ini, tercipta aneka inovasi menu jamu kekinian seperti kencur boba, jahe jeruk jeli kunyit asem, sari asem, serta jamu sirup asam Jawa.
Melihat bukti-bukti atau.
Apa yang sudah disampaikan oleh Presiden beberapa waktu lalu.
Nah, yang ketiga, apa pun juga dalam hal ini kan semua kembali kepada diri sendiri.
Jam 11 itu perbatasan.
Elektabilitas Pak Prabowo itu disumbang.
Atau GSMA, penataan ulang spektrum frekuensi 700 MHz ini.
Sementara gula di antaranya terdapat pada nasi dan makanan manis.
Dan kebetulan di Bali itu memang populasi babi cukup besar.
Sambil lalu aja, nggak dipikirin gitu ya.
Yang kedua, teori adekuat.
Kita bisa menyiram dengan desinfektan ya.
Tapi ketika kita mengawali dengan Pantarlih.
Apa namanya, menjadi momen yang
Data dan kondisi ini harus dilihat secara objektif.
Untuk saya pribadi ya senang banget, alhamdulillah.
Dan sebagai negara Indonesia yang memiliki pengalaman sebagai negara yang pernah dijajah.
Secara langsung juga meminta kepada perusahaan bersangkutan.
Apakah betul memang dalam kontrak politik dengan Pak Prabowo memang menyebutkan lima?
Membawa hidangan untuk dinikmati bersama adalah satu hal yang sering dilakukan oleh.
Datanglah lebih dulu sebelum boarding atau jam masuk pesawat dijadwalkan.
Itu, Mbak. Karena secara tidak langsung, secara sadar atau tidak sadar.
Tiba-tiba dia turun di ketinggian 31.000 kaki.
Terus terang harganya itu 6,5, kadang 66, kadang 6.
Kita diam aja, nggak berjalan, nggak akan berbuat.
Ada sejumlah lokasi tambahan yang telah dipersiapkan pemerintah sebagai tempat karantina terpusat tambahan bagi pekerja migran Indonesia, pelajar, dan ASN yang melakukan perjalanan luar negeri.
Terakhir makan kan mungkin jam 9 malam gitu ya.
Kalau vaksin booster untuk sebagai persyaratan.
Apa yang Anda bisa berikan early warning systemnya ke warga dan juga Pemda setempat?
Dengan keputusan dari pelatih kepala.
Di kripto ataupun di uang.
Ini Laut Selatan itu kan terkenal ombaknya itu ya.
Mungkin ya bisa ada celah untuk masuk juga gitu.
Untuk itu, mengapa kita perlu lebih mawas diri untuk meningkatkan kesadaran bahwa kesehatan mental itu penting, ya.
Danau Tondano memberikan manfaat yang begitu besar, baik untuk keberlangsungan keseimbangan alam dan lingkungan maupun kehidupan masyarakat.
Banyak sekali sih, yang tadinya saya nggak pernah ke pasar.
Dan kalau boleh saya sebutkan apa saja yang masuk kriteria dari penonaktifan sementara.
Itu justru tidak menambah.
Mahfud menyatakan dirinya akan didampingi oleh pejabat eselon 1 dan anggota Komite Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Sebetulnya dari penghasilan kita ini Mbak Lia, itu ada satu pos yang kita sebutnya
Kalau saya mending nyari aman melihat.
Di hati semua pihak.
Salah satunya. Kalau enggak kan mungkin.
Simbol kewibawaan, simbol kehormatan.
Menimbulkan inflamasi atau peradangan di seluruh tubuh.
Iya, banyak test checknya. Terus kita harus sering untuk update first aid.
Sementara kan belum ke sana arahnya, kami sudah mengumpulkan bahan-bahan dan data-data dari pihak keluarga sendiri yang sudah beredar di media sosial maupun di media konvensional.
Lihat mesnya Hang Tuah, ketemu pemain-pemainnya, ketemu manajemennya gitu.
Pertama di bawah Kemendikbud yang disebut dengan sekolah.
Nah, proses perekrutan itu sendiri itu apa?
Sebenarnya kalau cahaya biru itu belum terbukti secara ilmiah dapat menyebabkan.
Sekarang kan ada di Desa Kadakajaya ya.
Memiliki bentuk kecil-kecil dan biasanya ditangkap di tengah danau dengan jumlah yang sangat banyak.
Pak Yuki, ini juga kemungkinan besar kalau sesuai dengan hasil dari hitung cepat, biasanya kan margin of errornya 1 sampai 1,5% ya.
Yang tersebar di 10 sekolah di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Nantinya adalah pihak kejaksaan untuk dapat melakukan penahanan terhadap Firly Bahuri.
Sehingga dengan adanya dana darurat dan proteksi asuransi perjalanan, maka perjalanan kita harapannya akan lebih.
Dijual untuk mendapatkan keuntungan.
Selain bisa mendapat keuntungan dan mandiri pangan.
Atau Mas Gibran yang dinilai terlalu muda.
Udah pernah ketemu kan tahun lalunya, jadi kayak ya.
Momentum yang sebaik ini untuk membersihkan.
Turun sampai 31 ribu kaki dalam 4 menit. Wah, pasti kita panik ya.
WNI jika memang situasi di Israel ini memburuk.
Terhadap insiden yang terjadi ketika misalkan pasien datang ke rumah sakit.
Tapi menurut gue jalur prestasi itu pilihan terakhir gitu loh.
Mengeluarkan ide-idenya itu tidak dibatasi.
Mungkin banyak dari Anda yang bingung untuk memilihnya.
Jadi yang atas itu berapa kilo?
Detik untuk melihat sesuatu yang jauh jaraknya kurang lebih 20 kaki atau 6 meter.
Nomenklaturnya menteri semua ataukah juga dalam hitungannya melibatkan wakil menteri misalnya.
Membuat ketoprak ini menurut saya enak banget.
Dan kita juga harus tetap semangat untuk tim Indonesia kita yang sedang berjuang di Birmingham, Inggris.
Publik di bidang transportasi umum.
Bagaimana mereka untuk mengecek juga dikasih tahu seperti apa caranya.
Terlebih dahulu. Jadi ini adalah pusat rumah sakit ini menjadi.
Terima kasih Mas Toto, Direktur Eksekutif Carta Politika telah bergabung sama kami untuk insight-nya pada malam hari ini.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.
Kemudian Prabowo yes, Gibran no.
Kalau sudah kering, pati aren siap dijual.
Menpora waktu itu masih Pak Zainuddin Amali bilang bahwa kita tidak menyangka Israel akan lolos. Lah,
Kemarin dalam sidang pledoi.
Sehingga pasien atau penderita ini bisa dari ISPA.
Apalagi pas Imlek itu kalau barongsai datang ke rumah itu saya suka itu.
Sering banget sih, karena banyak tulisan yang nge-trigger kita.
Endapan pati aren tinggal dijemur nih.
Jadi kalau di urinnya ketemu ada protein atau ada sel darah merah, ya kan?
Saat tim SAR tiba, Agus beserta warga kembali ikut melakukan pencarian.
Dalam menyikapi potensi adanya susulan teror misalnya?
Ya, ketika memang memiliki makanan yang berlebih, jangan lupa untuk berbagi dengan tetangga maupun teman terdekat.
Dibagi terhadap 71 perusahaan.
Berkembangnya itu ya berdasarkan passion dan keahlian dan ya keberuntungan terutama ya.
Karena kita sering kali tidak tahu pasti batasnya ada di mana, itu alasannya mengapa dibiasakan untuk adanya psychological check up untuk mengecek kondisi psikologis tersebut.
Yang mana torpedo ini adalah alat utama kapal selam.
Penglihatan Ibu Sri sangat-sangat tajam dan sangat-sangat benar.
Yang di dalamnya diberi bakteri alami Wolbachia yang ada di sebagian besar serangga di dunia.
Jadi kami mendapat email, ada yang email dan SMS, di keterangannya di situ adalah kami terdapat kontak langsung dengan salah satu terkonfirmasi positif COVID-19.
Kalau kesiapan semua kami sama siapnya.
Sudah mulai masuk ada di sana, bicara di sana.
Sehat Pak Yuki. Tentunya kita sudah melewati kemarin pesta demokrasi, semua orang sudah menyalurkan hak suaranya.
Bahwa pada saat ini tahapannya sedang untuk DPTB.
Untuk menggandeng Gibran Rakabuming.
Obesitas kerap menjadi permasalahan yang serius untuk anak-anak.
Jadi mereka kita tarik untuk ke posyandu yang kita arahkan dengan posyandu yang terdekat.
Dan tentu pengalaman itulah yang membuat mereka bisa lebih siap menghadapi final.
Ada yang di keep, di donate atau di apa namanya dibuang gitu ya.
Ini kalau saya mendapatkan referensi dari sejumlah literatur yang saya baca.
Selain harga yang relatif lebih murah, dalam merakit desktop Anda dapat memilih spek sesuai kebutuhan yang Anda inginkan.
Tetap secara kredibel dan.
Toh juga kalau misalnya ngomongin tentang GAC pasti selalu kita bertiga punya porsinya masing-masing.
Maka stabilitas di dalam internal koalisi harus dijaga betul.
Bukan mau kerja di perusahaan ini, tapi mau mendirikan perusahaan rintisan.
Nggak ada, anak-anak aja pingin. Aku udah nggak mau sebenarnya tahun kedua, nggak usah botak lah. Apa?
Ini buat orang-orang yang memang akrab dengan teknologi.
Kamu masih di bangku sekolah kan ya? Ya.
Mulai dari merek sepatu, harga, bentuk, sampai jenis sepatunya sendiri.
Komunikasi memang harus terus kita perbaiki.
Harus undang-undang Kementerian Negara dilakukan amandemen.
Bagaimana Anda melihat kemunculan dan buka suaranya Megawati ini?
Cocok buat PAUD untuk menambah pelajaran.
Nah, di situ banyak pelatih pelatih yang lirik.
Untuk para pemenang di kategori game PUBG.
Pertanian holtikultura menjadi potensi yang belum tergali secara maksimal di Kabupaten Seruyan.
Begitu magic tablet masuk.
Tahap awal vaksinasi PMK diprioritaskan.
Maksudnya dreams come true lah ya. Lu kepikiran dari kecil ya. Ya.
Nah, kita memang melihat El Nino menjadi salah satu hal yang penting.
Agar tidak menjadi heboh atau gaduh seperti sebelumnya.
Dari tahun 2012 hingga saat ini, Wawan Kusmana masih rutin menjadi relawan di TBM Bina Kreasi Muda.
Dan melintas di makanan atau alat makan manusia.
Yang kita harapkan sebenarnya adalah pasokan itu jauh lebih murah.
Alat pemadam api ringan atau APAR terpasang di setiap sudut ruangan.
Di antaranya adalah menyetop serangan, membuka akses untuk bantuan kemanusiaan hingga pembebasan sandera dari kedua belah pihak.
Nggak bisa lagi Anda bombastis-bombastis begitu.
Bahwa pengasuhan itu masih banyak variasi-variasi yang mungkin adaptasi setiap keluarga itu agak.
Diajak sholat, diajak zikir, ya itu akan mendapatkan sentuhan juga.
Jadi wajar saja kalau sekarang invasi darat sudah disiapkan untuk tahap yang kesekian kalinya.
Kandungan serat yang tinggi pada batang pisang ini.
Penetapan tersangka dan kemudian sp 3 kesannya itu memang seolah olah ini sangat tertutup.
Agus mengaku bingung saat harga BBM naik yang berimbas pada naiknya harga kebutuhan pokok.
Kondisi geografis itu menentukan dari adanya turbulensi sebuah pesawat.
Ini biasanya terendam air, itu dia tidak mudah lapuk, tapi semakin agak ya keras lah gitu Pak. Keras.
Jadi biar nanti nggak cuman diamati atau dianalisis doang.
Kalian harus punya mental juara dan jangan pernah takut melawan siapa pun juga.
Nanti mesti kami lengkapi supaya fakta yang utuh dari semua rangkaian peristiwa dari awal sampai dengan timbulnya akibat ada korban di situ Joshua.
Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Pak Indra juga keadaan baik.
Sampai setengah 12.
Dan buat kita investor, kita perlu dengar jawaban dari founders itu.
Yang bisa berujung pada kematian massal.
Ada yang menarik, memang sulit sih ya kalau lawyers yang
Seringkali kita tidak bisa merubah apa yang menjadi kesulitan kita.
Sebagai upaya untuk menjaga fungsi ginjal, diperlukan deteksi dini gangguan ginjal.
Karena kita tahu survei saya termasuk juga survei dari beberapa lembaga menunjukkan.
Seorang Muslim yang katanya.
Kalau pengen aman, ini situasi kondisinya kemarin-kemarin kita enjoy.
Kalau cowok itu biasanya kan nggak ada yang nari-nari, lengger-lengger gitu.
Pada musim haji tahun ini, petugas memprioritaskan makanan yang mudah dicerna bagi para jemaah lansia.
Dan tentunya harapan tentang proses pemilu itu dapat berlangsung.
Sebelumnya di tahun 2016 kasus yang terjadi di Kota Yogyakarta itu sangat tinggi.
Dengan kondisi seperti ini harusnya ada informasi dari pilot ataupun dari aircrew.
Peristiwa itu menjadi warning sekaligus pengingat bagi pengelola museum.
Betul. Nah, jadi ketika kita mendesain kebijakan ini.
Tapi kalau dibilang ngeyel, sebenarnya susah juga di sini ngeyel.
Beliau lebih suka memberikan bantuan kepada usaha produktif.
Ya, tentu saja kalau yang tewas tentu kan harus ada proses yang dimakamkan dan lain sebagainya.
Kita berkata baik aja. Yang sekarang di mana-mana pun kan tidak ada yang panen.
Tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh kalangan civil society, para aktivis.
Kemudian akan menurun dengan cepat juga.
Nah, favorit juga selain makanan minuman yang manis.
Jokowi belum pernah mengatakan keluar dari PDIP.
Dalam mengadili dan menjatuhkan putusan ya.
Ada informasi bahwa Indonesia ini, timnas Indonesia ada kekurangan terkait dengan pengambilan bola-bola tinggi begitu.
Tapi kalau misalnya, oh makanya itu mungkin alasan lu gak ikut klub kali ya? Waktu lu sebelum kelas 12 itu ya?
Dua jurnalis yang telah dipilih oleh Komisi Pemilihan Umum.
Saya menunjukkan para relawan-relawan yang berhasil dengan membaca gitu.
Apa ya, kita sebut itu semacam rahasia umum gitu ya.
Ini dia kacang shanghai.
Bagi Rizka yang juga pemuda asli Desa Baung,
Bukan hanya dari produk yang dihasilkan dan menyegarkan, tapi juga melalui benefit atau manfaatnya.
Nah, yang ingin saya tekankan adalah Mbak Lia, kita tidak berutang untuk liburan maupun traveling.
Dan kami tentu saja sudah berkoordinasi.
Sehingga anak itu hanya dipandang ya ikut-ikutan saja.
Sudah mencapai mencari yang tertinggi gitu.
Seperti cabai, gambas, timun, dan terong.
Sebagai ibu kota negara, Jakarta menjadi magnet bagi beragam orang dari berbagai latar belakang budaya.
Kalkulasi ada sekitar 90 jenis yang ada di Merapi.
Ini untuk 18,8 juta keluarga.
Yang tentu saja seyogyanya memiliki tanggung jawab moral juga ya tentang kebenaran data.
Kurang satu aja itu loh, Fernando kenapa nggak dipanggil?
Secara personal dengan baik.
Jadi nanti akan kita jelaskan juga profilnya secepatnya akan kami keluarkan.
Antara Ibu Mega, Ketua Umum PDI Perjuangan, dengan kader terbaiknya, Presiden Joko Widodo.
Ada Akram Neu dan Sarah, selamat malam waktu Jerman.
Juga adalah manusia biasa yang masih.
Menanggapi hal tersebut, Presiden Joko Widodo mengatakan.
Uangnya diperuntukkan untuk membeli kebutuhan pangan hewan di shelter.
Jangan lupa tanya kalau orangnya.
Diperlukan kelincahan tangan dalam meracik adonan dan bergerak aktif di dalam mesin.
Maksudnya PPLP kan negara juga Ragunan gitu kan. Iya.
Bisa awalnya jadi karena kan hoarding ini kan menumpuk biasanya barang-barang yang punya aspek nilai sentimental.
Tapi sebenarnya sih yang kita butuhkan sih sebenarnya harusnya Indonesia Now itu.
Yang menarik di Ganjar dan
Terjadi pada Selasa 21 September kemarin.
Paling jelas di situ, di paragraf pertama.
Korban kemudian sampai harus kehilangan nyawa dan pelaku adalah orang internal, orang terdekat korban.
Jadi harus bikin zigzag, ada rongga-rongga.
Harus direkomendasikan oleh Komisi Obat Hewan. Agenda SOS.
Dan memungkinkan Anda membuatnya dalam beberapa versi.
Sudah ada pasangan warga negara Indonesia di Jerman kali ini.
Harapan untuk menurunkan harga yang dikembalikan ke harga semula adalah harapannya adalah panen.
To protect them. Profesor Thomas mengatakan pemerintah bisa berbuat lebih banyak untuk mengekang tren ini.
Seseorang dengan income berapa?
Jika terjebak dalam reruntuhan, jangan menyalakan api.
Nah, Ibu, ini kan ada dua sesi ya. Nah, apakah ini sesi yang berbeda atau sesi sama cuma waktunya yang berbeda?
Formulasinya atau skemanya kan itu diturunkan passing grade-nya agar mereka bisa diterima.
Belum ya belum merata lah seluruh Indonesia.
Juga tidak dapat digunakan untuk membuat kacang shanghai.
Maka Jalan Tunjungan pun hidup kembali.
Di tahun depan. Terima kasih atas informasinya.
Jadi nggak semua orang bisa nih, sehingga sebenarnya uang ini jauh lebih aman.
Nah, bau yang tajam itu juga mengundang supaya teman-temannya yang lain juga datang.
Karena sistemnya sedang error, sedang tidak dapat diakses.
Tapi di sisi lain ada kompensasi berupa politik dagang sapi.
Mendadak dalam arti kita nggak sangka gitu.
Untuk mengetahui komposisi, termasuk informasi nilai gizi yang tercantum.
Bagaimana sih vibes dan pengalaman waktu pas ada di New York Fashion Week itu, Bang?
Alhamdulillah untuk aplikasi Jaga Semeru sangat membantu bagi kami sebagai petani, Mbak.
Karena setelah 7 bulan di Banyumas, saya sadar masih banyak orang kurang memahami tentang Lengger.
Oke, jadi biasanya ya kalau menghilangkan noda atau membuat baju putih kita tetap warnanya bagus, itu pakai pemutih.
Sekarang harga sendiri sebenarnya ditetapkan, diserahkan pada mekanisme pasar ya.
Pasti banyak lapangan, cuman mungkin hype dari anak anaknya sih.
Do that, they need to see who you really are.
Iya, walau nggak kena matahari tapi anginnya itu. Anginnya.
Provinsi DKI Jakarta baru memperoleh 29.
Darmi yang saat itu berstatus sebagai janda mulai menjual menu sop dengan menyertakan embel-embel janda.
Yang kurang pantas, kurang berkenan.
Di situlah kami menawarkan kepada mereka.
Baik itu di pemerintahan atau di banyak perusahaan itu harus dievaluasi.
Saya kira ada beberapa kebijakan pemerintah yang tidak mempan.
Saat menyelamatkan diri keluar dari rumah ketika gempa sedang terjadi.
Dan biasanya, maaf ini yang kurang bagus.
Yang kedua, pendidikannya berada di bawah tanggung jawabnya Kementerian Agama.
Lamun maneh hayang sukses, sok turutkeun aing.
Ya, maksudnya bagus sih buat kalangan kayak kita gitu.
Baik, Dr. Ronald Pakasi, terima kasih untuk waktunya.
Jadi ketika jangkrik sudah berumur 30 hari, Itu apa, bro?
Strategi marketing ini kan juga harus dipikirkan.
Menggunakan komputer atau menggunakan teknologi.
Ya, kalau ada yang tertarik atau berminat untuk membeli tiketnya,
Cuman udah bosen kayaknya ya di konveksi-konveksi.
Yang pertama adalah gerakan A ya Mas ya.
Bahwa pemilu ini harus langsung umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Yang awalnya kita hanya menjangkau wedding souvenir untuk orang yang mau menikah.

kayu apa pak yang pas gitu atau yang paling ideal untuk tanaman anggrek di bumbung
Apakah memang ISPA ini bisa sembuh total untuk penderita yang mengalaminya, dok?
Karena jam 6-an rumah makan itu sudah buka.
Bersama anggota Sekolah Lapang Hijau, Bakung Permai.
Saya sendiri sebelum bertugas ke lapangan pasti seperti cewek-cewek pada biasanya.
Adapun bila mana hal itu betul adanya, pasti bukan dengan cara seperti itu.
Nah, itu ada kata-kata setinggi dan seliar mungkin.
Grup grup WhatsApp atau Telegram.
Karakter antara Pak Ganjar dan Pak Mahfud ini.
Stok sapi, daging sapi tidak.
Sudah sampai terlihat kasat mata yang sudah dilaporkan.
Mengenai penipuan pangan yang ditulis oleh.
Maksudku kayak mengaca dengan luar negeri gitu atau internasional gitu.
Kemudian pelanggaran yang tidak perlu, tidak boleh dilakukan di sekitar daerah yang berbahaya di depan gawang kita ya.
Pisang goreng, ya goreng-gorengan, singkong goreng dan lain sebagainya, mungkin kita perlu sampaikan bahwa itu dibatasi.
Tapi kebanyakan pasti keambil kok.
lalu kemudian di dua ribu dua belas si farhan menembak satu anggota polri dan juga satu anggota as
Keterbukaan itu kamu tunjukkan.
Harusnya sih sunblock ya, payung segala macam, dan pastinya minum harus tetap stay hydrate gitu ya.
Contoh kayak tadi kan, kalau yang biasa itu kan di dekat petilasan.
Jam bisa Anda bayangkan, tubuh Anda pasti akan capek.
Enam bayi meninggal dan sekitar tiga.
Dari sisi akses masyarakat mendapatkan vaksin itu memang ada kesenjangan antar daerah.
Rumah Lengger Banyumas yang diresmikan pada 3 Oktober 2020 ini berperan penting dalam menjaga eksistensinya.
Dan sekarang justru yang kita alami justru sebaliknya.
Terlihat pulau tersebut terdiri atas batu karang berwarna hitam dan lumpur di bagian tepi pulau.
Di headline di sini di TV juga headline-nya selalu ngomongin oksigen.
Untuk Queensland dan Adelaide tidak berubah.
Mengerjakan apa pun kegiatan yang berhubungan dengan menulis.
Yang pembelajarannya long term itu seumur hidup kita harus belajar.
Bahkan, sejumlah alat berat seperti ekskavator juga disiagakan untuk mengangkat eceng gondok dalam jumlah besar.
Karena gaji mepet, perencana keuangan dari finansialku.com menganggap perlu melakukan evaluasi pengeluaran sehari-hari.
Akhirnya pada perpanjangan kita bisa masukkan dua gol.
Namun nyatanya malah dari yang 10.000 kasus per hari sampai maksimal 300 ribu lebih. ya?
Kita lihat sekarang misalkan di Pilpres kita kan ada beberapa kepala daerah, mantan kepala daerah.
Ini kita bicara tentang bagaimana kita menjaga hutan.
Baik Fikri, tadi Anda menyebut pintu gerbang Gaza masih ditutup.
Kayaknya bidang yang bisa semua hobi ini aku tuh kerangkul gitu ya.
Kita melibatkan beberapa masyarakat multicultural, baik itu yang berjualan.
Banyak uang tapi nggak kepilih, uangnya habis tapi suara nggak ada juga terjadi.
Tetapi bisa juga dengan kreativitas yang lain misalnya.
Dengan 3 juta ton gula, kita berhasil melakukan ini di tahun
Para kandidat itu ada di posisi yang somehow under pressure lah gitu ya.
Karena kan kadang-kadang anak kalau udah mulai beraktivitas itu kan kadang dia yang demam, yang sakit, kayak gitu kan.
Ketua Umum Prima Saudara Agus Jabo.
Pesan politik Megawati itu mengingatkan kepada siapa pun.
Sore Mbak Rifana.
Barongsai berwarna kuning melambangkan keberuntungan dan ketulusan hati.
Jadi kalau misalkan kita mau buat apa, meskipun kita gak ada basic gitu, tapi alhamdulillah gitu, dikit-dikit bisa lah gitu.
Sementara yang sudah ada itu belum intensif.
La ilaha illallah itu kan benar-benar rasa batin kita.
Karena pengelolaannya tempatnya pun berbeda.
Dan ini adalah kita bisa katakan ini perang bintang.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Namun dalam prakteknya, penggabungan kuliner dari dua budaya ini sudah terjadi sejak berabad-abad yang lalu.
Ini yang kita takutkan justru nanti kalau ada problematika.
Hotel, karena itu kan sesuai dengan regulasi pemerintah di Indonesia sendiri.
Kalau zaman gua itu kayaknya belum ada peraturan gitu sih yang beasiswa nggak boleh main gitu.
Tidak perlu berkenalan dengan orang atau tokoh yang sentral yang kemudian diamati.
Karena memang tadi semua yang menarik tadi industri kreatif, properti, perkebunan.
Karena rembulan ini kan dia cahayanya lebih sejuk ya.
Langsung aja yuk kita wisata virtual ke sana bersama dengan Laurencia Gata.
Tumbuh sekecil apa pun pertumbuhan-pertumbuhan itu. Jadi ini adalah semacam stimulus sebenarnya. Kalaupun toh per hari ini itu PDIP misalnya merasa didolimi, merasa didiskreditkan.
Tapi ketika mereka mengekspor, mereka mendapatkan keuntungan 9 juta.
Misalnya ada salah satu sosok atau tokoh besar datang, biasanya nggak di hari pertama nih, Bram.
Pada saat dia menurun dengan cepat, anak itu merasa lapar lagi.
Kemudian industri apa yang kira-kira harus waspada?
Jadi belum melihat seutuhnya Indonesia itu bagaimana, bagaimana pengalaman dalam mengelola birokrasi, dalam kehidupan masyarakat Indonesia.
Karena kalau sampai penalti yang didapatkan oleh Singapura itu bisa menjadi sesuatu, itu kan sangat merepotkan kita ya.
Khususnya bagi perempuan yang memiliki visa sementara.
Seru-seru emang bagus-bagus.
Seperti klinik yang dilengkapi dengan mini laboratorium, penitipan hewan, penjualan makanan dan aksesoris hingga layanan antar jemput anabul.
Bagaimana negara menanggapi penolakan ini dan apa saja langkah lanjutan yang akan ditempuh oleh publik?
Kita juga sering mendengar bahwa di antara kita juga ada orang yang mengalami gagal ginjal, harus cuci darah dan seterusnya.
Jadi dia akan menimbulkan iritasi.
Terapi yang diberikan adalah roboransia seperti vitamin dan suplemen.
Oleh Kepres 83 2012 yang lalu.
Juga dapat membantu Anda membuat resume Anda.
Walaupun tempatnya cukup sederhana dan tidak terlalu luas,
Kemudian juga ada kasus korupsi lalu lintas yang melibatkan seorang jenderal bintang 2 masuk penjara gitu ya.
Sebagai prasyarat dunia usaha untuk bergeliat kembali.
Akarnya diikat menggunakan ijuk agar menyatu dengan kuat.
Ya, masalah di antara masalah administrasi yang memang tidak terafirmasi seperti sebagaimana guru.
Misalnya Riot, kalau yang sudah mau NKRI,
Untuk bikin pertanyaan karena biar nggak sama gitu kan sama yang kayak.
Yang mana uangnya diperuntukkan untuk perawatan dan kebutuhan kucing di awal masa karantinanya.
Menurut warga Tanibar, motif dan hiasan tersebut mengandung makna luhur dan merupakan salah satu jati diri Kepulauan Maluku.
Itu sebabnya keseluruhan cerita novel ini mengandung banyak sekali pesan moral yang disampaikan secara implisit dan tidak menggurui.
Dapet berondong lumayan lah setahun mah ya.
Padahal kematian itu adalah merupakan suatu proses yang natural.
Harus ada edukasi yang masif dan juga struktural dari pemerintah maupun juga masyarakat.
Ya, kita harapkan Kapolri ini semakin teratur.
Sebagian besar pemilik usaha di kolong flyover Kranji sudah memiliki pelanggan tetap.
Di mana posisi CNN Indonesia sebenarnya dalam isu atau dalam konflik yang terjadi di Gaza saat ini?
Kita menunjukkan siapa diri kita sebenarnya.
Waktu itu kan COVID. Kita mengangkat.
Jumlah pekerja yang dulunya mencapai 90 pun kini tinggal 15 orang.
Selain demam yang khas, demam berdarah denggi memiliki tiga fase penyebaran virus.
Dalam kesenian ini harus ada 7 orang yang memakai topeng hewan.
Akan membangun tanggul secara bertahap sepanjang keliling danau.
Dia air hunger, dia tarik nafas yang berat itu.
Tetapi lihat dulu, kalau kita melihat secara keseluruhan kecoa.
Dari relawan maupun juga para pengungsi.
Sate, sate. Nah, Indonesia itu kan kaya dengan ragam sate. Ada yang mungkin karena faktor
ODGJ dan pecandu narkoba juga manusia dan tidak selamanya hilang akal.
Warga negara yang butuh jaringan itu, jaringan ginjal adalah justru negara-negara Eropa.
Nah, ketika perguruan tinggi negeri ini dibiayai oleh negara, maka ada harapan ya anak-anak bangsa ini untuk bisa ikut kompetisi seleksi.
Dendrobium mutabile dengan bunga berwarna putih yang menjuntai ke bawah.
Maksudnya nggak tahu ya Cel ya potensinya ya Cel.
Caranya mungkin yang pertama bikin meal plan.
Tadi saya juga belum memperkenalkan bahwa Bu Diana itu adalah presiden dari maksudnya.
Jadi kalau misalnya dia sudah sembuh,
Hari ketiga di hari Selasa kemarin hanya tercatat 6 kali letusan.
Hak atas kebutuhan dasar warga negara.
Kebijakan pemberlakuan PPKM darurat berdampak bagi perekonomian rakyat.
Mengapa banyak orang takut kecoa?
Andai kata mereka berhutang, tapi ya tadi mereka literasinya rendah, kemudian juga tidak punya alternatif income tambahan untuk.
Jadi bisa mengakomodasi partai-partai politik pendukungnya.
Di warung inilah lele hasil budidaya diolah.
Saat ini, kapasitas danau mencapai 619 juta meter kubik air.
Dan setelah itu aku ngeliatnya jadi kayak.
Youtube kakak tuh pas lagi banjir tuh awal tahun tuh.
Jadi kalau untuk internal kita sendiri, kita ada Satgas COVID.
Jadi dia harus punya regulasi untuk melindungi anak-anak, ya pencegahan dibangun dan juga penanggulangan jika terjadi kekerasan.
Selamat sore Mbak Ayu, terima kasih.
Dari pertama ibu bikin, kita terusin.
Juga pernah jadi partner Bung Ridwan.
Ferdi, sejauh pandangan kami semuanya aman.
Mau nggak mau nanti pada waktunya saya harus gantung sepatu atau pensiun dari atletik, khususnya jadi atlet.
Dengan batas waktu yang ditentukan di 10 Maret tersebut.
Dan bangsawan pribumi tetap berjalan.
Tidak pernah dia melihat apa namanya.
Itu bisa melebihi dari kebun sawit.
Ini saya pikir harus dibenahi oleh Shin Tae-yong dalam masa 1-2 hari persiapan menuju final.
Cuman biar ngembangnya biasanya kita setelah dijemur itu masuk lagi ke oven.
Kalau di sini di Jepang saya memperkenalkan dengan cara membuka sanggar tari Jawa.
Dua kejadian teror pada bulan ini menunjukkan kaum milenial menjadi sasaran empuk indoktrinasi terorisme.
Ada beberapa penjual sop janda dan rata-rata telah buka sejak pukul 6 pagi.
Nantinya ke depannya dengan harga yang tentunya sudah.
Seperti kasus orang yang memakan kucing hamil di Bengkulu pada pertengahan September lalu.
Kelompok 60% termiskin, pertumbuhan tersebut jauh lebih lambat, hanya meningkat sebesar 55%.
Kepada TNI Polri, ini peringatan kepada Nah, sekarang saya tanya.
Agar terpanggil dan turut menghayati kehidupan publik yang baik.
Ke pertandingan, kami tidak fokus ke oh ini SMS dan email ini apakah memang se-urgent itu atau tidak.
Itu ada yang terpeleset jatuh sampai ke bawah.
Jokowi menambahkan, solusi lain adalah memperbanyak moda transportasi massal.
Pada hari biasa, Dakia mengolah sekitar 6 kg beras.
Kepada Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Gibran Rakabuming Raka dipersilahkan.
Piko dan lengger lainnya mengenakan sehelai kain.
Soalnya gini, kalau misalkan kan dari buku itu kita ada tertarik dulu gitu.
Khusus untuk hidangan sarapan sendiri ada lontong sayur dan bubur.
Kita masih ada kategori shio yang kalau berekspand ke internasional.
Cuka dapat berfungsi sebagai pelunak daging ketika dimasak.
Untuk mengantisipasi agar tidak mepet dengan jadwal penerbangan.
Kalau refurbish itu memang cepat bisa 3 bulan.
3 kali makan, 2 kali snack.
Pemikirannya dia biarin dia aja yang mungkin yang ketiban sama reruntuhan ini.
Biaya tersebut dipotong untuk sewa kuda dan biaya pakan sebesar 50%.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengklaim partainya punya peran besar memenangkan pasangan Prabowo Gibran di Pilpres 2024.
Di antaranya Flemish Giant, German Giant, Checkered Giant, dan Transylvanian Giant.
Siapa bilang tidak bisa? Oke. Mbak Rifana, ingat nggak waktu terakhir saya bersama Mbak Rifana? Saya sampaikan, ini nanti di awal Januari akan ada
Selamat sore Pak Yusuf.
Karena paling 15 menit lah, 15-20 menit.

Apalagi ditambah dengan kondisi-kondisi yang membuat daya tahan tubuh kita terganggu ya.
4 Desember 2021, aktivitas vulkanisnya berupa awan panas guguran menyisakan dampak korban jiwa.
Terbiasa mandiri, menyiapkan segala sesuatunya sendiri, terus lebih demokratis ya.
Kita buka website dari CNN Indonesia.
Maka kita memasuki level yang berbeda.
Iya, kalau untuk public space itu sudah memang state of emergency diadakan.
Cuma orang yang bisa berbicara, tapi bisa mengalokasikan.
Agar tidak lagi identik dengan kriminalitas, kekumuhan, dan kesemrautan.
Tujuannya satu, agar penghuninya bisa lebih sehat dan betah.
Pertama adalah fase demam yang terjadi.
Bangsa Indonesia kepada proklamator.
Di mana pada masa ini tidak boleh lagi digunakan untuk aktivitas ataupun kegiatan kampanye apa pun.
Kita masih membutuhkan beberapa kamar mandi untuk membantu teman-teman pengungsi dan juga relawan yang bertugas di sini.
Keempukannya. Saya memesan sate uritan yang dicampur dengan sate kulit. Biasanya bumbu
Armando timnas kemarin kan dipanggil deh.
Jadi bila dengan segala hambatan yang ada di Indonesia, maka harga kita akan kalah.
Lagi-lagi kalau bikin opak ladu itu harus ada Kode kekompakan, karena kalau satu Kode.
Ya, seperti kayak yang konfidensial gitu.
Ah, udah gak usah ditemenin.
Dan meng-hire beberapa U18, 20, 23, dan senior ini.
Karena bisnis model di setiap tipe-tipe ini beda.
Nah, tadi Pak Iwan sudah mengatakan ya orang yang jualan.
Kini, semakin banyak lengger muda bermunculan di Banyumas.
Peserta bisa saling berinteraksi di 5 area yang ada.
Apalagi untuk tren segala macam mengorbankan bayi gitu.
Dijadikan pupuk cair bagi tanaman karena banyak mengandung unsur nitrogen yang penting untuk pertumbuhan akar, batang, dan daun.
Dan 10 jam tangan mewah bernilai 8 miliar rupiah.
Karena ikut lunar, ikut bulan.
Jadi yang aku rasakan ya.
Mas Heranov ya, sebagai upaya pencegahan di Jaga ID itu.
Maju dan keluar dari situasi krisis.
Kalau saya perhatikan dari acara-acara yang dilakukan oleh Perwira selama ini.
Dataran yang menjadi lahan konservasi anggrek di hutan.
Aplikasi ini selain memberikan notifikasi bila terjadi peringatan dini di gawai masing-masing pengunduh,
Paling banyak itu kasus kecelakaan ya.
Peristiwa itu menjadi pembelajaran bagi museum lainnya.
Asuransi, dan investasi ini tiga hal.
Kondisi fisik yang tidak terkendali atau tidak terkontrol ya.
Seperti diabetes mellitus tipe 2, ginjal, stroke, penyakit jantung, dan pembuluh darah.
Apakah Anda butuh berlibur atau Anda butuh traveling?
Kalau kemudian di dalam peraturan KPU.
Pengelola pusat penjualan pakaian di Kepatihan mengatakan,
Dan di Hamburg itu pemerintah kotanya termasuk yang agak ketat.
Untuk pengendalian di perumahan seperti ini, metode yang digunakan adalah penyemprotan insektisida di lokasi yang menjadi perlintasan dan sarang kecoa.
Baru-baru ini telah ditemukan kira-kira tahun 2007.
One Gate Policy terus diberlakukan guna mencegah penularan virus corona bagi calon jemaah.
Harus pastikan adalah apakah ini benar ketika Presiden menyatakan dia sudah melakukan sidak ke beberapa pasar dan harganya sudah turun.
Nah, ini kemudian sekali lagi ini menjadi pembelajaran penting buat semua untuk jangan sekali-kali melakukan.
BNPT itu hanya menyelenggarakan di lapas.
Karena kalau kita ngomongin transformasi teknologi di sistem pendidikan, berbicara mengenai infrastruktur.
Isinya di rumahnya banjir untuk pernikahan anaknya yang bernama Mbak Fitri Sari.
Baik untuk di bidang perniagaan, perbankan, pendidikan, manufaktur, serta lainnya.
Soalnya SMP di Blitar aja kan ya, jadi pilih Yos aku.
Jika memang akan terus dilanjutkan sesuai arahan dari pusat.
Antara penuntut umum dengan.
Terus penyembuhannya juga lebih cepat, langsung bisa jalan gitu, Mas.
Tetapi menurut saya ada berapa kedutaan kita di beberapa negara.
Kalau yang di depan mata kita, di pola pikir kita bayangan, wah peristiwa alam gini-gini.
Kita lihat reaksi publik, biasanya tadi kata kuncinya adalah mencari kepuasan.
Dengan modal di bawah Rp100.000, Cynthia bersama Julio.
Gimana sekarang sudah berjuang sungguh-sungguh?
Terkait dengan bagaimana pemerintah bisa membela.
Ini juga kita kutip dari statement peneliti Pusat Studi Anti Korupsi dari Universitas Mulawarman.
Adapun untuk besaran santunan korban meninggal dunia adalah 50 juta.
Dua orang tamu dari penerima LPDP, beasiswa dari pemerintah Indonesia ya.
Fadli menambahkan, fusion tidak terpaku pada perpaduan bahan saja.
Jadi karena kalau sebelumnya kan kita mendengar dari orang nomor dua seperti Pak Sekjen Hasto Kristianto atau elit PDI Perjuangan yang lain.
Dengan modal awal sekitar 5 juta rupiah,
Oleh karena itu, kalau kita membaca secara umum.
Ini dia si anak ajaib, si anak ajaib.
Karya karya Monica memiliki ciri khas sulaman rumit.
Membudidayakan ikan lele di kebun belakang rumahnya.
Juga tergabung dalam forum-forum.
Ada tradisi unik yang dilakukan oleh lengger sebelum pertunjukan.
Hernik yang saat itu nampak linglung kemudian dirawat polisi selama 2 pekan.
Raut tegang tampak di wajah anak-anak ini.
Ya sudah diberikan angkutan bus tadi dari kawasan huniannya elit ke pusat kota.
Demikian menurut Mandy Redcliffe. Spell check, grammar check, very important. Ensure all the details.
Bila mana Anda tidak yakin Anda memiliki kemampuan untuk menunda.
Coba boleh nggak, Bang? Dan hanya dan hanya Aku tuh berencana.
Velia Hartono yang berada di Birmingham, Inggris.
Tapi karena kami satu pesawat, jadi kami mendapat email dan SMS itu.
Pertunjukan Dancing Fountain atau air mancur menari di sekitar Danau Archipelago menjadi salah satu wajah baru Taman Mini Indonesia Indah.
Jadi kita harus koreksi diri, kita harus audit.
Untuk menjadi salah satu syarat perjalanan.
Ya buat edukasi dia supaya wawasannya juga bertambah.
Dan itu mewakili termasuk yang Pak Febrio sebut 45.
Ia sempat kembali terperosok ke lubang yang sama.
Lalu kemudian Presiden Soekarno mengirim surat kepada MPRS pada waktu itu.
Gitu kan, tidak menyangkal apa yang mereka
Hanya satu produk yang mencantumkan PFAS sebagai bahan pada label produk.
Oke, jadi hanya yang satu pesawat dengan yang memang sudah terpapar COVID-19 ini yang harus diisolasi.
Tah aing sebagai Ki Banyu nu aya di dasar laut.
Seiring zaman, eksistensi opak ladu ternyata terancam hilang dari pasaran.
Saat kecoa mati, isi perutnya juga berpotensi menularkan penyakit kepada manusia.
Ini menjadi gelar back to back bagi Fajarian setelah meraih gelar serupa tahun lalu.
Jadi yang memberi harga, yang memberi paten harga itu tengkulak.
Rezim otoriter dan filosofi akar rumput tadi apakah memang Nah, sekarang saya tanya sendiri kepada
Kepada timnas khususnya Pak Presiden melewat Pak Menpora.
Waktu itu Maxianto masih di NSA kalau nggak salah.
Ketika mereka sedang merecovery situasi ekonominya.
Dan merugikan pasangan yang lain dalam ini 01 dan 03.
Untuk memastikan lokasi yang aman untuk kembali dibangun rumah.
Oke, artinya saat ini tidak ada.
Tapi ada seolah-olah itu perasaan.
Harga kaosnya berkisar Rp100.000 per biji.
Kan pemilih Prabowo kan lari ke Anies.
Tapi sejak ditebari telur nyamuk Aedes aegypti Wolbachia itu.
Bareskrim Mabes Polri menyegel rumah mewah di Jalan Saroja nomor 2.
Mari benahi. Udah terlalu banyak gitu ya di akhir-akhir ini, termasuk kekerasan seksual. Mari kita benahi.
Saya kira Kementerian Perdagangan.
Kan jumlahnya paling banyak menterinya.
Nah, ini yang menurut gue sebenarnya kayak jadi catatan bahwa ya yang kayak gini sebenarnya harus diantisipasi dari awal.
Terkadang hal ini terasa seperti permainan yang menunggu.
Dan ahli hukum tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari.
Bukan soal tim bayangan atau menyediakan teknologi, kemajuan teknologi di bidang pendidikan kita.
Saya masih bisa dikasih nyawa.
Banyak banget hiburannya juga, sama makannya juga.
Kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tahun kemarin itu bisa jadi masuk di keluarga family atau keluarga lain itu satu tahun hanya administratif gitu.
Jadi kalau mau nonton MotoGP harus beli tiketnya dan datang langsung ke sirkuit Mandalika.
Itu akan makin membuat situasinya semakin buruk.
Ini itu tahap selanjutnya ya.
Sekali pasti salah satunya adalah adanya aplikasi pay.
Jadi kebebasan berekspresi di satu sisi bukanlah puncak dari kemajuan peradaban.
Menurut saya sebetulnya waktu uji coba operasi dengan mengangkut penumpang.
Dan berlangsung pada tanggal 11 hingga 13 Februari mendatang.
Itu kan satu narasi yang sebetulnya umum.
Dari hulu hingga ke hilir memang tidak mudah.
Setelah berjalan sekitar 30 menit dari rumahnya.
Kita ingin yang terbaik untuk rakyat Indonesia.
Jika penyelesaian masalah dan persoalan-persoalan di dalam pengasuhan.
Ketika kita dekati dengan konteks jaringan.
Nah, di dalam spesies itu yang sering kita lihat itu hanya ada beberapa spesies yang di sekitar rumah kita.
Betul, karena akar permasalahan utang itu sendiri sebenarnya adalah sisi kesehatan mental dari si penggunanya.
Tapi membuat dan mengedit foto atau video menjadi menarik dan cantik untuk diunggah ke media sosial.
Atau sekitar 166 hingga
Yang mayoritas tetap menginginkan subsidi itu tidak.
Sekarang ini adalah student.
Jadi saya kolaborasi dengan desainer.
Makanya secara peta kekuatan ya Satria Muda cukup diunggulkan di divisi ini.
Dilimpahkan sepenuhnya berkas dari kepolisian dengan tersangkanya kepada kejaksaan, kemudian saya berharap juga kejaksaan melakukan penahanan.
Itu ternyata tidak terlalu meningkatkan suara.
Itu diangkat. Pak De, tolong ajarin Pak De. Ya langsung disumbuk gini satu. Sini lah. Loh, enggak. Duduk, duduk, duduk dulu. Duduk, duduk.
Negara meminta maaf kepada Bung Karno.
Iya. Tapi ngomong-ngomong itu pelatih lu berarti 3 tahun sama terus tuh. Si siapa namanya?
Khususnya bukan tentu orang yang punya kendaraan bermotor.
Sudah disusun matang sejak lama.
Tetapi saya rasa ini akan menjadi problem karena apa?
Makanya ya tadi konsep programnya tidak ngambang-ngambang.
Interview to help create a better candidate experience.
Menurut saya seperti itu, Reinhardt.
Kira-kira ini masih aman nggak sih Mas untuk dilakukan mudik nanti pada waktu saya Lebaran?
Yaitu membuat tepung padat kecil-kecil yang nantinya akan menjadikan sensasi tersendiri pada bubur tidak semuanya halus.
Dalam pemberian konsesi dan penyediaan data penyandang disabilitas.
Kepada pengguna kendaraan yang tak lolos uji emisi.

Pebasket muda. Basket muda gitu mungkin.
Pada pagi menuju siang kali ini, pantauan cuaca Jakarta lewat aplikasi menunjukkan angka 31 derajat Celcius pada pukul 9 pagi.
Jalur prestasi tapi belum ada di sana waktu itu?
Untuk melakukan karantina selama satu hari di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Untuk kemudian memfiltrasi racun-racun.
Tak hanya memanjakan mata, alun-alun Kota Batu juga memanjakan lidah orang yang mengunjunginya.
Terkait dengan adanya dugaan temuan.
Ada olahraga yang bersifat kardio, ada olahraga yang bersifat strength.
Berada di Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung.
Bagi Anda yang tertarik untuk mencoba, bisa mengunjungi depot lontong Pak Gendut.
Untuk satu minggu ke depan itu bisa terjadi di Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Jabodetabek.
Kami pun berjalan 500 meter untuk berkunjung ke toko busana India yang telah berdiri lebih dari 50 tahun.
Kan gitu. Nanti ternyata yang make hanya orang Jakarta, orang Bandung, orang Surabaya, orang Medan, orang Makassar kan gitu.
Dalam komunitas, ya kan?
Mas Umam, kalau kemudian melihat pernyataan tadi Bang Erwin secara tidak langsung mengakui bahwa sebetulnya posisi lima menteri ini sudah dibicarakan.
Dan kalau rupiah kuat, ini akan menarik investor asing untuk banyak masuk ke Indonesia.
Kami itu dengan pengalaman teman-teman semua percetakan juga itu.
Lahan di bawah kolong flyover Kranji dimanfaatkan puluhan pedagang untuk menjual beragam furnitur.
Tidak hanya kegiatan taman baca di sini.
Banyak juga dari mereka yang hanya menitipkan anggota keluarga tanpa pernah menjenguk ataupun membayar.
Bisa diperlihatkan ke moderator huruf A.
Nah itu kan adik kelas gue tuh di sekolah kan.
Ini yang sarana yang dioperasikan masih terbatas 12 kereta.
Membangun koalisi besar, tidak ada.
What's next untuk kebaikan di negeri ini.
Siapa yang persisnya kita lindungi secara lebih kuat.
Sehingga tidak perlu khawatir bagaimana nasib hewan-hewan ini bila hujan deras melanda.
Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Agar sapi terlihat bersih, cantik, dan juga menarik.
Tak banyak orang yang mau memeluk saudara-saudaranya yang mengalami gangguan jiwa, juga pecandu narkotika yang dianggap aib keluarga.
Misalkan seperti botol plastik ini dipisah dari yang berwarna dan juga bening.
Nggak bisa hanya dengan pemerintah saja karena harus mewakili berbagai macam elemen, daerah, organisasi, dan lain sebagainya.
Apakah Kota Bandung turun level atau tidak.
Walau begitu, ia menyebut anggrek Vanda tricolor perlu dilestarikan di tengah kondisi Merapi yang masih aktif.
Kan Abang juga bilang kalau misalnya butuh yang namanya fashion consultant.
Namun sudah mendaftarkan nomor polisi kendaraan serta terverifikasi.
Jadi kalau ditanyakan apa saran dari asosiasi atau katakanlah dari MTI sih,
Penempatan dana darurat ini harus ditempatkan ke.
Yang cocok untuk menikmati quality time.
Kesehatan beliau pasti akan mundur.
Tahun 94, 1994, yang mana di situ waktu itu terjadi suatu erupsi.
Sehari hari, ayah dua orang anak ini masih rutin membiasakan diri membaca buku.
Khusus tentang tragedi di Palestina ini.
Pak Zul, ini Presiden Jokowi menyoroti harga beras yang meroket tajam hingga 19,8% year on date.
Obesitas juga erat kaitannya dengan perkembangan penyakit degeneratif.
Konyol, ridiculous, bodoh gitu ya.
Di situ ada beberapa senyawa yang bermanfaat sebagai sifat fungsional.
Karena obesitas adalah ancaman serius di masa depan.
Nah, kalau ibu sendiri keuntungannya bagaimana nih semenjak terjadi kenaikan?
Pas kebenaran istri telepon dari rumah, kan toko sama rumah enggak.
Hal ini pula yang terjadi pada gempa Cianjur dengan kedalaman 10 km.
Nah, sunscreen atau tabir surya ini bisa untuk melindungi kulit kita dari bahaya paparan UV.
Harus bisa-bisa kita mengelola cara hidup kita kayak gitu.
Rata-rata anak itu tidak akan melanjutkan sekolah.
Retorika Mbak Megawati yang sering kali memang kita dengar ya dari jauh, di mana memang untuk
And we hope that it's expanded to other states and territories. 40.
Dari segi bisnis, menjual stok barang berlebih.
Betul, jadi agak beda tipis ya.
Kesehatan mental, kan pikirannya belum.
Sebelum tahun 1982, yang bisa disebut sebagai alun-alun Batu adalah sebuah bundaran air mancur.
Pada 28 September 2019, Setia Putra, bocah laki-laki berbobot 110 kg, meninggal dunia.
Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan.
Biasanya pemantauan pemeriksaan darah akan menjadi lebih
Dan saya akan menjelaskan ke DPR juga dengan sejelas-jelasnya tanpa ada yang ditutup-tutupi.
Ciri-cirinya yang pertama dia memiliki ukuran itu lebih besar dari jenis yang lainnya.
Senang banget dari keluarga Mas Alan juga baik sama kita gitu.
Khususnya seruyan bagian tengah.
Ya, opak ladu tidak dimasak menggunakan minyak goreng.
Anda tadi mengatakan juga bagaimana kemudian pengalihannya melalui bantalan-bantalan sosial.
Cuman laku satu bon rawhide itu, rawhide dari kulit sapi.
Namun di beberapa daerah masih ada yang menyaksikan seperti Anda saksikan informasi tadi.
Seperti bentuk kayak memberikan sebuah.
Harusnya kita itu bisa melakukan apa saja kalau kita mau. Asal ada kemauan, ada keinginan kuat dan komitmen bersama, saya pikir kita bisa lebih maju dari negara-negara lain.
Sehingga hasil di kota Yogyakarta bersama beberapa negara itu kemudian disajikan ke WHO.
Tapi membawa kain tradisional dan ulos.
Ia bertanggung jawab menanam, merawat, memanen hingga mengolah tembakau hingga siap jual.
Atau mungkin juga undang raja yang Anda beli di restoran setempat.
That all women, including multicultural and refugee women.
Sebab Gibran itu bukan.
Sembari menjaga keseimbangan agar tidak terjatuh. Si pasir-pasir ini.
Kebanyakan adalah pesta atau hajatan.
Terus tahun lalu juga juara lomba video kreatif.
Kalau pusat ingin membuat regulasi.
Tapi ternyata imbasnya justru kelangkaan minyak goreng dibalas oleh.
Menteri Pertahanan dan juga Menteri Dalam Negeri.
Oleh karenanya salah satu upayanya sebetulnya di online kan.
Golkar dengan PAN yang secara
Sampai mengganggu kualitas tidur aku.
Pertanyaan saya pertama adalah,
Karena mereka tidak tahu ingin merintis TBM itu seperti apa. Gitu.
Yang sudah puluhan tahun menggunakan KRL.
Itu syarat jadi relawan itu.
Dan mudah-mudahan tahun depan ada album keempat. Amin. Amin. Mudah-mudahan bisa ke Sydney lagi. Amin. Yes. JC, thank you waktunya bersama SBS Indonesian. Terima kasih. Thank you, SBS. Thank you, SBS.
Memiliki ukuran jumbo dan beratnya bisa mencapai 4 kg.
Penguasa yang memiliki akses untuk melakukan mobilisasi terhadap alat alat negara.
Selain warna putih, opak lado juga bisa dibuat dengan warna yang berbeda. Merah muda salah satunya.
Yang terbaik akan mendapat hadiah.
Antara penebangan hutan, pembakaran hutan secara disengaja.
Tapi disisihkan terus tiap bulannya.
Muslim yang mampu secara materi dan fisik wajib menunaikan ibadah haji setidaknya sekali seumur hidup.
Nah, di situ kayak kecewa gitu kan.
Tapi diharapkan ini sebagai olahraga basket ya di tanah air kita ini.
Tapi tidak ada sanksi yang mengikat Israel.
Ya, dengan kegiatan yang bermanfaat juga kita bisa olahraganya dapat.
Mereka juga lagi bergumul bagaimana.
Yang biasa disebut dengan sosis demokrasi.
Serta para kuasa hukum dari paslon peserta Pilpres.
Harapan saya misalnya masyarakat di sini harus diedukasi.
Mereka punya komunitas sendiri yang meminta atau bersama di mereka masing-masing.
Sadis banget memperlakukan teroris.
Kementerian Kesehatan kemudian berencana menyebar nyamuk dengan teknologi Wolbachia ini secara nasional.
Dia agak mengubah cara pendekatan dia.
Dan fase ini terjadi pada hari keempat, kelima, dan keenam.
Sulitnya mendirikan fasilitas MCK yang amat dibutuhkan warga.
Kalau cuacanya hujan, dikelekep nggak bisa.
Ini satu perbedaan besar.
Sementara, informasi nilai gizi pada minuman baik minuman dalam kemasan gelas ataupun botol.
Tapi kok ya masih ada keengganan untuk mengangkat masalah tersebut.
Terus saja korban berjatuhan.
Hasil dari dampak kasus Sambo ini.
Tapi untuk jangka pendek ini tentu akan pemerintah daerah layanannya akan menghadapi banyak masalah baru.
Bulu-bulunya kalau di sini dia setiap hari harus direkam.
Juga menyarankan agar tidak membawa hadiah yang mahal.
Aktif di dunia penyelamatan hewan semakin membuka mata hatinya bahwa sangat banyak hewan-hewan di jalanan, khususnya kucing.
Untuk warga-warga DKI yang masih ataupun tinggal di wilayah penyangga tersebut.
Terutama pada musim kemarau.
Tapi sebenarnya bukan di awal-awal, bukan itu sebenarnya.
Langkah dan dilakukan kebijakan oleh pemerintah.
Perbedaan basis ideologi itu kan justru menambah.
Ya kita kembalikan aja ke pemerintah maunya gimana.
Jenis apa, kucing ini jenis apa. Tidak semua orang suka kucing. Kita tidak bisa memaksakan orang.
Di rumah dia suka nge gym nge gym sendiri karena dia tahu.
Banyak sekali partai pendukung yang masuk di pemerintahan dan check and balances yang diharapkan dari adanya oposisi tidak berjalan, Pak.
Juga kami ini yang berhadapan pertama kali sebelum mereka-mereka itu terjun ya ke lapangan.
Densus 88 itu tugasnya banyak sekali.
Dan bagaimana kemudian semakin banyak kemudian generasi muda yang
Kami bahas malam hari ini bersama Indra Charismiadji, pengamat pendidikan.
Lalu apa yang menjadi faktor penyebab dan juga menjadi faktor pemicu.
Lowest incomes are going without food on a regular.
Istilahnya kayak pesan mobil, sewa, dan lain-lain.
Untuk menjalankan Peraturan Presiden Nomor 60 Tahun 2020.
Nah, kita jangan sampai ada yang meniru Zakia ke depan gitu dia.
Memang pada saat berangkat kami kumpulkan mereka bahwa semua target itu inginnya juara ya.
Lalu anak-anak yang berada di bawah pondok pesantren, siapa yang akan melindungi?
Zikir sejatinya hanya menjadi perantara kesembuhan yang diberikan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Apakah hal hal itu yang juga kemudian menjadi penting sehingga Satgasus memang setelah Ferdy Sambo tersangka.
Tapi sekali lagi ada satu keunikan bagi kebanyakan masyarakat.
Itu jajanan SD itu paling enak gitu.
Masih surplus 3,5 sekian miliar US dollar.
Daripada di situ tertulis di motor itu ada kertas APS.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Apakah Anda juga menerima laporan lain ya?
Karno. Jadi cukup.
Oh iya benar, pemilihan gubernur pas benar-benar.
Sebelumnya, polisi mengungkap sosok Aki Banyu adalah sosok fiktif.
Tetapi ini masih juga harus dipelajari.
Keluarganya secara turun-temurun mengolah batang pohon aren untuk dijadikan tepung sejak 19.
Yang ini, yang kering, nggak kalah enaknya.
Bahkan selama pandemi kita berikan lagi.
Tapi lu sekarang berarti ada latihan latihan gitu nggak?
Polisi telah menangkap salah satu pelaku pembuat aplikasi pernikahan berinisial AI.
Yang seharusnya dinikmati oleh orang yang berhak.
Biasanya nih kalau dia udah cerita ke
Tetapi karena saya perhatikan hari-harinya beliau, konten-kontennya.
Walaupun ada jeda kemanusiaan, tetapi rupanya roket-roket Israel terus menghiasi ya langit-langit jalur Gaza.
1,5%. Nah, Anies yang turun 2%.
Karena justru di kebebasan berekspresi sering kali terjadi polarisasi masyarakat.
Kita melihat bagaimana kemudian Presiden merangkul AHY dalam kabinet yang sekarang untuk seterusnya. Apakah kemudian bisa berperan penting dalam mengatur keseimbangan oposisi dan koalisi ini?
Penegakan hukum yang tegas, dan saya kira pemerintah sudah tahu lah siapa pemainnya.
Oke, itu sistem verifikasi yang ideal ya berlangsung.
Explaining that PFAS has some kind of health risk.
Materi yang diajarkan pun mencakup hal-hal dasar.
Akibat penanganan yang tidak komprehensif itu,
Pak Ibnu, kita tadi mendengar pleidoy, tentu saja ini pembelaan.
Sehat selalu Pak Sugeng dan juga Pak Yusuf.
Tentu saja Pak Prabowo paling bisa mengamankan stabilitas politik.
Jadi sekarang ini yang berlaku sebetulnya ngeri sekali Mbak Ayu.
Tapi ketika sudah bergerak akan bisa muncul petir. Jadi Kemis ini sebenarnya agak mut-mutan juga.
Kita memahami benar bagaimana pahitnya, bagaimana kelamnya penjajahan itu.
Sementara untuk kerupuk kulit, kandungan proteinnya lebih tinggi.
Retail akan mempertimbangkan ekspansinya pasti.
Dari jumlah itu, hampir 65% di antaranya adalah sepeda motor.
Ya, memang Syaza, kalau kita lihat-lihat kualitas udara
Ia juga giat mensosialisasikan ancaman pelanggaran undang-undang terkait penyiksaan terhadap hewan melalui berbagai platform.
Yeay, salah. Aduh, aduh, aduh. Ah, terjadi kericuhan. Mbak, Mbak. Mohon.
Mereka adalah barongsai penampilan.
Ada sekitar 17 juta orang yang terlibat dalam industri sawit.
Dan kira-kira di tahun 2024 akan ada teknologi apa lagi ya yang bakal ditemukan, diinovasikan, dan bermanfaat buat masyarakat?
Yang memberikan wadah bagi para penjual dan pembeli untuk bertemu secara digital.
Dan itu sudah berlangsung bertahun-tahun ya.
Dengan hukuman-hukuman yang diberikan kemarin.
Untuk menjalankan penyelenggaraan ini.
Dalam rapat bersama DPRD DKI Jakarta pada 24 Oktober 2022.
Dan dari sinilah pengalaman kami, kami pernah membebaskan beberapa pekerja.
Salah satunya dengan mengatur pola makan dan asupan gizi.
Agar tidak menimbulkan sesuatu dampak yang lain.
Pertama, kita lihat dari segi.
Ada Mbak Mira Amir selaku psikolog.
Merupakan salah satu jalan penghubung dari wilayah Lembang menuju kota Bandung.
Karena memang setiap orang punya kemampuan masing-masing kan gitu.
Yang kedua adalah dari sisi substansi.
Sementara dari pihak pembeli sendiri menyebut memang menerima keadaan ini, namun mensiasati.
Dari gerbang masuk, hanya butuh waktu sekitar 5 menit untuk sampai ke puncak Bukit Seger.
Cara membuatnya cukup mudah, tumis aneka bumbu rempah yang sudah diiris tipis dan tambahkan saus.
Bisa juga growth stage, series B, C, D, dan seterusnya.
Sebuah kesenian yang berkembang di Magelang.
Akan melihat kalau harga BBM naik, pasti harga barang-barang naik.
Bagi orang lain yang harus bekerja.
Ada bawang putih, ketumbar, kunir, kemiri. Bawang putih, ketumbar, kunir, Kemiri.
Jadi ini dia melakukan semacam shock terapi kepada sejumlah elemen ketika terjadi persoalan batubara.
Floornya itu lebih dialusin biar nggak kecantol.
Masih berdasarkan Riskesdas 2018.
Agar bisa mengontrol kualitas produk.
Itu tadi dia harus meneruskan.
Dan sejumlah berkas pencatatan keuangan.
Dalam kopdar mungkin abang bisa bertanya saya.
Rasa keadilan hidup di tengah-tengah masyarakat.
Jadi nanti bisa ditanam. Nah, suatu saat nanti kalau ada acara adopsi, nah ini bisa dikembalikan lagi ke sini, seperti itu.
Karena saat itu terkendala pandemi COVID.
Ya, kalau konteks pemerintah mendatang kemudian betul seperti yang terekam dalam hasil quick count.
Termasuk aku juga kan. Jadi orang-orang
Sebenarnya semua yang kita latih itu sebenarnya udah 100% sih latihan kita udah.
Apakah pemberian gelar pahlawan nasional dan penegasan pidatonya Presiden Jokowi kemarin dirasa belum cukup untuk merehabilitasi ataupun memulihkan nama baik Bung Karno?
Serta pemakaian mobil listrik.
Iya, jadi memang ISPA atau infeksi saluran pernapasan atas.
Pendeta Christian Tirta dari Gereja Indonesia di Melbourne.
Mencari makan atau membeli kebutuhan mereka untuk malam hari.
Dan mungkin tadi seperti bahasanya Mas Andi.
Kita anggap aja 7 juta kendaraan.
Langkah selanjutnya untuk menjadikan momentum.
Ya, meningkatkan endurance di waktu-waktu misalnya mendekati antara setelah jam 5 sampai saat berbuka.
Jadi nggak halus semua, tapi tetap ada yang sedikit seperti ini.
Ya, tapi institusi-institusi yang berkaitan dengan itu.
Negara hadir menjalankan mandat merawat kehidupan bersama.
Dapat menjadi momentum untuk bergotong royong saling membantu.
Dan tahun ini ia juga rela hanya mengambil waktu istirahat di Hari Raya Idul Fitri demi mengumpulkan rejeki bagi keluarga.
Nah, dalam perjalanan tersebut kan pasti ingin memenuhi berbagai tujuan-tujuan keuangan dalam hidupnya.
Setelah beras ketan lembut, adonan akan dilebarkan sedikit demi sedikit.
Kecelakaan melibatkan 7 kendaraan penumpang dan 1 kendaraan angkut jenis truk box.
Berada di Desa Muneng, Kecamatan Purwoasri, Kabupaten Kediri.
Permainan ini memiliki gerakan utama melempar dan menggelindingkan bola di lintasan.
Kira di mana pun jalannya pasti akan ketemu. Dan komunikasi politik saya kira akan menjadi kunci. Pak Prabowo.
Untuk menerjemahkan pengaruh nomor urut terhadap elektabilitas.
Maksudnya Kita selalu apa ya, suka memperdengarkan musik kita ke lebih banyak orang lagi. Aminkan.
Mereka dikaruniai anak perempuan yang mengharuskan Kaisar Naruhito.
Sejumlah wilayah di Indonesia.
Menariknya, tempat wisata ini termasuk pet friendly, jadi Anda bebas membawa hewan peliharaan Anda.
Lo dengerin aja, nggak usah komentar apa-apa.
Apalagi kemudian pemerintah daerah dihadapkan oleh keterbatasan-keterbatasan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Hour.
Dia udah antisipasi duluan gerakannya.
Yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 tentang Perlindungan Pengelolaan Lingkungan Hidup.
Kalau kecoa ini kan hidup di dalam hutan.
Kalau Koko dari SMA udah gak basket.
Hanya memang kemarin polanya tidak berkembang waktu menjelang.
Mengutip laman Kemendikbud, baju adat Tanimbar terdiri atas kain tenun Taispet yang merupakan kerajinan khas Kabupaten Kepulauan Tanimbar.
We are worried about overfishing of krill.
Kemudian melihat elit-elitnya punya kelegowoan jiwa kenegarawanan yang kuat.
Anda tetap bisa berolahraga seperti bersepeda atau berjalan kaki selama 30 menit.
Immigration and actually has very little checks and balances.
Kami misalnya menanyakan apa yang membuat masyarakat itu menyatakan.
Kita sudah tahu dan Thailand pun sudah kita analisa.
Dan Presiden Soekarno diminta kembali untuk memberikan pertanggungjawabannya.
Nggak ada, nggak ada. Rumah sendiri, rumah.
Termasuk juga public figure public.
kalau dia terbiasa meletakkan sesuatu di tengah maka itu akan menjadi sesuatu yang mungkin akan intensif dilihat
Apakah kami ada berkuasa saat ini?
Bahkan yang terlihat oleh publik itu.
Dan kelompok kecerdasan buatan.
Untuk di IT atau teknologinya, namanya ini juga aplikasi.
Daripada kita selalu berdebat.
Ya, onsen biasa dikenal sebagai kolam air panas di Jepang.
Kemudian dibawa, dipercantik oleh komunitas perempuan di urban.
Pihak TNGM menilai Musimin telah berpartisipasi mewujudkan misi TNGM melestarikan beragam tumbuhan yang ada di lereng Merapi.
Dan itu kaitannya dengan elektoral ya.
Tapi menurun menjadi 2,2 oleh Bapanas.
Jadi 2 juta itu kalau dia berhasil nabung 6 bulan, ya berarti dia punya 12 juta.
Ide dasarnya Titipku itu dulu dari partner saya.
Untuk menyampaikan beberapa hal.
Umur 37 ini masih bisa perform gitu.
Linda tak segan mengambil batu besar di dekat gang rumahnya.
Pengunjung bisa memesan langsung durian yang masih berada di pohon.
Serta penentu untuk mencapai cita-cita bernegara.
Dan ketenangan itu membias kepada mereka.
Bagi diri sendiri dan orang lain.
Ditemui di Gedung Nusantara 3, Sufmi Dasco mengatakan,
Or even molecular methods to be able to give this very fine.
Itu kan kita sebagai kultur orang Indonesia, makanan hantaran ataupun memasakkan seseorang.
Kalau malam bisa 15 derajat Celcius.
Masih banyak banget, itu udah menghilang. Lalu ciri-ciri berikutnya muncul bunga pertama kali.
Nanti ke depan menjadi 5 bulan ke depan.
Baru diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Mbak, Mbak, Mbak, tak kasih tahu Mbak, ini loh.
Tapi bisa disampaikan juga sebenarnya paniknya tidak berlebihan karena memang gempa hanya sekitar 5 sampai 10 menit terasa, lalu kemudian tidak terasa lagi.
Diduga ini merupakan pergerakan dari sesar Cimandiri. Gempa yang mengguncang Cianjur merupakan
Maka kemudian akan menimbulkan kecemburuan bagi kalangan partai partai koalisi yang lain.
Juga berbicara dengan rekan kita dari Yordania untuk bisa membantu.
Ada nuansa rekonsiliasi yang tentu saja ingin ditunjukkan.
Ini anak saya ketiban sepotong.
Menjadi salah satu destinasi wisata wajib di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Campbelltown itu dulu belum begitu pesat banyaknya Indonesia. Ya.
Masih bisa diisi oleh doktrin-doktrin yang bisa membius dia.
Anda masih beresiko terkena praktik skimming di beberapa ATM.
Di sudut kota kali ini, saya akan mengajak Anda menyusuri Jalan Cipaganti di Kota Bandung.
Saat sebagian orang berpendapat bahwa ODGJ dan pecandu narkotika akut.
Tapi ya sudah lah, itu musim yang lalu.
Ya, ya, buat nextnya lah, buat nextnya.
Ya.
Produk yang menunjukkan tingkat fluor yang tinggi diuji lebih lanjut.
Hal itu sehingga para relawan pun, kebanyakan relawan itu sekarang udah ada yang sarjana.
So there's been a significant increase in people accessing food.
Vanessa mengaku bisnisnya yang berusia 5 tahun ini dan telah memiliki 30 orang karyawan.
Gimana cuti juga bayar 50% UKT, jadi bayar 6,25 lagi. Duitnya dari mana lagi, saya nggak tahu.
Menandakan bahwa kita itu negara hukum.
Nah, kemudian sagu ini juga bisa dibuat menjadi bahan baku gula.
The Senate, then they delayed the bill, then they
Tapi tidak bisa langsung untuk dipotong.
Boleh dong, boleh dong. Kalau sekali-sekali.
saat diundang ke rumah seseorang mendengar miss hardy tidak menyarankan anda datang dengan tangan kosong
Sejumlah relawan dan masyarakat sekitar Gunung Semeru mengkonsep perlunya EWS.
Untuk meminimalisir terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan.
Orang ini anggarannya besar sekali loh.
Meski telah dibuka, pemerintah tetap melakukan pengawasan ketat.
Jadi kita udah rilis dua single, judulnya Baru sama Really Really Want.
Pembeli kemudian beraksi di beberapa daerah di Sulawesi Selatan.
Kalau boleh saya jelaskan lagi bahwa.
Kemudian pancaroba, begitu perubahan cuaca yang kerap terjadi di daerah-daerah.
Memang kita disupport sama pemerintah ya.
Pola rekrutmen saat ini berkembang menjadi lebih terbuka menggunakan ruang publik seperti sekolah, kampus, perkumpulan kegiatan-kegiatan keagamaan hingga media sosial.
Penyakitan gitu, cacingan. Saya rawat, cuman kondisi di rumah kan nggak memungkinkan untuk.
Jika alun-alun Kota Batu telah berubah wajah dari yang semula sebuah pasar.
Dunia itu cuma satu, tidak ada yang planet B-nya.
Di sepanjang jalur Banyuasin ditutup.
Masuk dalam suara pemilih.
Dalam mengatasi kekerasan dalam rumah tangga.
Tanggal 22 ke tanggal 30 itu hanya 8 hari.
Setiap bulannya, ikan lele jumbo yang dipanen bisa mencapai 500 kg.
Tahap pertama yang dilakukan oleh tim pengendali hama adalah melakukan pengamatan lokasi untuk menemukan posisi sarang dan jalur lintasan kecoa.
Hari ini mereka baru pada join, jadinya efektifnya hanya seminggu mereka berlatih bareng gitu.
Dan ternyata banyak sekali peminatnya.
Desa Kanreapia memiliki potensi besar di sektor pertanian.
Nilai-nilai keagamaan lah.
Hati-hati mengenai ini. Oleh sebab itu sekali lagi yang namanya penyuluhan, penyuluhan, penyuluhan penting.
Uji coba ini belum dilakukan secara penuh dan rangkaian kereta dan perjalanannya masih terbatas.
Seperti misalnya minyak kelapa, minyak ikan.
Khususnya eceng gondok dan lain-lain.
Cukup banyak gitu ya kebingungan tentang apa sih yang terjadi setelah kematian.
Setelah dibakar, genting dan bata baru bisa diambil 2 atau 3 hari setelahnya agar tidak mudah pecah.
Dalam video amatir berdurasi 1 menit milik Kepala Desa Teneman, Boni Kelmaskosu,
Hal ini berlaku untuk bagian ayam lain seperti paha, dada, sayap, hati, dan ampla ayam.
Nah, memang pertama yang mesti kita perhatikan dan kita ingat ya, Mbak Dea.
Mengaku sangat diuntungkan dengan mekanisme baru ini.
Dengan kesehatan mental, ya kan?
Dan ini juga bisa kebayangkan bagaimana seramnya, karena tiap saya melangkah saja nih sudah ada bunyi derit-derit.
Dan pasar tradisional itu pasti posisinya itu strategis.
Freddy Cahya, Urip Handoyo, Endri Nugrah, Jakarta.
Ketiganya diduga menerima aliran dana dari Indra Kenz.
Lalu kembali lagi adalah ketika seseorang bisa sampai mengabaikan mungkin pemikiran-pemikiran.
Nah, seperti apa ya pendapat generasi muda sebagai pemilih pemula dalam menghadapi pemilu 2024?
Kita juga ada di websitenya Melbourne, PayPal Melbourne Fashion Festival.
Agak beda suasana batinnya koalisi Anies dan Muhaimin.
Renyah. Oh, jadi maksudnya itu. Masak belutnya belum sempurna ya, Pak? Ternyata katanya justru belut.
Iya. Aman. Punna tia organi harus tong pakai masker.
Itu yang dasar di situ.
Agar tidak ada lagi tuh sekolah unggulan yang menjadi rebutan begitu ya.
Sehingga pesan dan cara-caranya mereka tahu.
Satu-satu dulu kali dibedahnya nih ya. Ah, boleh kita bedah nih, udah.
Yaitu ada Mas Cebolang dari Wirasaba.
Kini jam kayu telah dikenal oleh berbagai kalangan.
Kami mohon kepada panelis untuk mengambil undian subtema di dalam fishbowl.
Berdasarkan sistem informasi ketersediaan dan perkembangan harga bahan pokok.
Jadi quantum computing itu yang berusaha untuk
Pasti pernah dong, karena pertama pasti fisik ya.
Biasanya bank gitu atau ada e-commerce gitu kayak gitu.
Bagaimana nantinya kemudian pemerintah ke depannya ketika tenaga honorer sudah dihapuskan?
Jika dirasa keadaan mulai tidak kondusif, segera menghindar ke tempat yang lebih aman.
Seperti berita kemarin juga ada oksigen yang bocor sehingga menyebabkan korban tewas.
Nah, kira-kira apa yang sudah ada di Indonesia untuk menggunakan energi-energi terbarukan?
Tapi gue berpikir kayak, gue berawal dari Hang Tuah, kayaknya gue juga harus ngakhirin di Hang Tuah.
Iya, jadi dulu aku kelas, waktu aku kelas 5 SD, kelas 6 itu kayak sering mainnya lawan anak anak SMP gitu.
Dan yang mengalami luka-luka telah dijamin oleh Jasa Raharja ada sebesar 20 juta.
Dan dalam 1 tahun ini berarti, boleh ceritakan sedikit latihannya berapa?
Ikan kebelut membuat ketagihan. Ditambah sambal tomat yang segar, bikin makin terbakar manja di
Dan mekanisme gerak sesar Cimandiri, yaitu patahan geser.
1,5 kuintal.
Air itu mengalir sampai di mana, dia bisa menimbulkan kerusakan sampai ke mana.
Nah, kalau nggak ada, mari buat regulasinya.
Ini yang kemudian harus dijaga betul.
Baik untuk tujuan antar pulau dalam provinsi ataupun tujuan antar provinsi.
Artinya dari sisi pencegahan.
Pemerintah, ya, tentu saja melalui kepala negara sebagai pemegang kekuasaan eksekutif tertinggi menurut pasal 4 ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Selanjutnya, bangkai kecoa kemudian digiling menjadi bubuk yang dapat digunakan sebagai pakan ternak.
Dengan sistem seperti ini, komunitas intelijen menjadi lebih sulit mendeteksi.
Saya sih melihatnya belum melihat dari sisi gangguan pada sistem operasi.
Ya, begini Mbak Rifana, kalau kami tentunya menghargai apa pun ini kan Pak Jokowi berangkat ke luar negeri juga kan sebagai tugas negara.
Memecat Pak Jokowi sebagai.
Sehingga terjadilah temuan-temuan itu seperti itu.
Seberapa ketat sih Pak kalau kami boleh digambarkan di sini, karena di sini juga belum pernah ya yang.
Apa yang paling bikin deg-degan atau yang perlu paling disiapkan sebelum performance tadi?
Bola jauh selalu atau bola atas selalu kita kalah.
Mungkin apakah ada antisipasi skenario evakuasi?
Dan mempercantik bumbu-bumbu jualan saja begitu?
Atau apakah ada artis-artis?
2 tahun berjalan, jumlah sayur mayur yang terkumpul melalui program sedekah sayur mencapai lebih dari 100 ton.
Kita memang berafiliasi dengan CNN.
Kira-kira masih bakal mendedikasikan waktu buat anabul-anabul ini?
Dulu pernah Muhammad Ali dipakai untuk.
Supaya mereka bisa lebih mendalami misalnya sejarah budaya Indonesia.
Salah satu rombongan keluarga pangeran bernama Krabanilwongse.
Kalau tidak, pastikan jenang gempol gagal.
Sehingga kartu keluarga yang kurang 1 tahun itu ketika diperkuat oleh aparat.
Apa kalau kita bicara ketegangan yang tersirat gitu ya.
Tetapi kita 70% dari 600-700 triliun itu tetap kita berikan kepada masyarakat yang
Gimana sih yang juara kok dikit banget.
Pemerintah pusat maupun provinsi sudah mendorong petani agar tetap menanam kedelai.
Jadi ini buat kita sebagai investor.
Baik, tinggal menunggu waktu begitu ya, Mas Zainur. Ini juga berkembang, Mas Zainur.
Jadi kami hanya menyiapkan sarana prasarana saja, tapi untuk tenaga semua disiapkan dari pemerintah daerah.
Even seen things like ethnicity.
Ini dia, letakkan kayu dan daun pandan di bawah sarangan.
Jadi sudah dibicarakan pada saat koalisi itu dibangun.
Satu statement, ntar Bung Ridwan.
Masing-masing tidak bisa mengalahkan gitu, tidak bisa saling mengalahkan.
Sehingga obat-obatan yang masuk pun langsung obat-obatan COVID atau tata laksana COVID yang seharusnya.
Dari usaha sampingan Dias yang dilakukan di luar jam kerjanya di pabrik,
Penonton di tanah air terkait dengan penampilan timnas nanti di final?
Untuk membeli paket paket liburan tersebut.
Luka di lutut kan aduh sakit banget.
Nah, ini kan otomatis menjadi beban.
Atau 6G yang diestimasikan baru bisa dimulai pada tahun 2030-an.
Dan tadi kan disebutkan ada tiga yang mengalami, tapi satu kemudian meninggal, dua tidak.
Kita akan tunggu nih update-update kayaknya dalam jangka waktu ya sampai.
Kalau sudah begitu, sudah ada tulisan seperti itu.
Nomor induk kepada kependudukan kita.
Jadi diganti baru sama Hang Tuah.
Jika tidak merespon, cek pernafasan menggunakan jari di depan hidung dan melihat pergerakan dada.
Sisanya bakal adu sikut sih.
Yang NIK DKI-nya atau NIK KTP-nya itu tengah dibekukan sementara.
Kemudian bagaimana dengan Anda melihatnya nanti akan berdampak pada pelayanan?
Pak, gimana untuk menjaga kotoran-kotoran kuda ini, Pak?
Serta terjadi juga di Kamboja.
Untuk mengatasinya, dokter menyarankan bisa melakukan istirahat, relaksasi, tidur, dikompres air hangat, atau mengonsumsi vitamin B.
Anda mau merasakan kantong tebal dari bisnis jangkrik?
Atau bagus menjadi lebih jelek ya.
Salawat dan salam kita umat Islam menyampaikan.
Nah, ketepatan trend forecasting menyatakan.
Nah, itu antisipasi dalam upaya memperketat sebetulnya, tidak boleh hanya administratif pindah ke keluarga lain begitu ya.
Sini, Pak, dari ujung-ujung ngambil ngantri di sini.
Ini kita akan encourage yang datang itu pakai traditional dress ya.
Kalau kita lihat dalam konteks politik pasca pemilu ya.
Dan kemudian intensitas gempanya artinya dia bisa intensitas 6, 7, sampai 8.
Yang tentunya di luar dari kewenangan kami.
Ya, jadi prinsipnya memang adalah kita memberikan support.
Apakah hal tersebut menurunkan kualitas demokrasi?
Digelontorkan sekian, lebih dari situ.
Pasalnya, bertani holtikultura dan beternak tak perlu membuka lahan seluas perkebunan sawit.
Indonesia jangan ada korban nafsa.
Nah, saya pikir itu perlu sering dibicarakan supaya kita tahu bahwa.
Yang memang mestinya harus menyediakan, memfasilitasi vaksin tadi.
Dengan daging sapi asli ini dibanderol Rp32.000.
Mungkin maklum beliau mantan Menteri Pendidikan.
Nah, nanti kan kalau sudah nggak melalui proses proses yang
Dan kemudian adanya peningkatan eutrofikasi terhadap danau itu sendiri, pengayaan unsur hara.
Selain potensi alam, Magelang juga kaya budaya.
Dan kita juga harus pantau cuaca, soalnya kalau UV yang tinggi dengan cukup ekstrim di siang hari ada bahayanya.
Silakan deh Anda buktikan di rumah.
Salah satu faktor juga yang sebenarnya.
Setelah dikupas bersih, bawang putih kemudian digiling hingga hancur.
Nah, selanjutnya kan kalau kita lihat komponen berlibur yang harus dipersiapkan kan pada umumnya ada tiket.
Diperbanyak pemain-pemain gede juga.
Kita harus mengangkat jempol kepada anak-anak ya, yang bermain cukup gemilang ya.
Nah, stadion ini sendiri sebagai mereka ketahui memiliki tiga tribun utama.
Soalnya Sriwijaya FC tuh sama juga tuh.
Ia mengaku kesulitan untuk membayar para pengrajin.
Yang menafsirkan nomor nomor urut itu sebagai.
Ya, diperiksa secara profesional.
Berendam di sumber air panas ini sebenarnya sudah juga menjadi tradisi masyarakat sekitar.
Jadi anggrek ini dia bisa hidup di Merapi yang selalu batuk ya, panas sekali, orang aja nggak kuat, anggreknya kuat.
Tahun lalu itu berat karena.
Bisa bertutur kata yang apa yang.
Apa sebenarnya yang membuat harga cabai ini begitu meroket?
Di dalam uang-uang kripto tersebut.
Bagaimana pertandingan semifinal antara Vietnam dan juga Thailand yang berlangsung hari ini dan jam ini.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praitno.
Oh iya, benar benar.
Jadi zikir itu dahsyat.
Kalau dibuka vaksin berbayar pada saat yang sama.
Nah, dia juga ditularkan oleh nyamuk, tetapi bukan nyamuk Aedes aegypti.
Sesuai dengan tugas dan fungsi Menteri Keuangan.
Tapi dalam konteks bagaimana menunjukkan kepada publik, alangkah baiknya semua tokoh-tokoh yang dianggap pernah berseteru dan berkonflik itu memang bertemu.
Pasien cuci darah atau penyakit ginjal kronik disebabkan oleh diabetes dan hipertensi.
Bahwa kalau ada yang namanya subsidi energi.
Karena sekolah bukan wilayah yang steril gitu ya.
Iya, harusnya nextnya jangan terjadi lagi lah kalau kayak gitu.
Ini sekarang dipegang, dikelola oleh pihak swasta yang kita nggak tahu siapa.
Ya. Oh, Dan itu harus stabil banget ya.
Secara kejiwaan, hewan juga dapat memiliki perasaan seperti takut ataupun trauma.
Kemudian juga dukungan-dukungan stakeholdernya itu perbandingannya seperti apa?
Bahkan kayak saya jalan aja kita harus hati-hati juga, takutnya.
Nah, saat ini kita pastikan diperketat untuk membuktikan bahwa dia itu sudah 1 tahun berdomisili di tempat kakak tersebut.
Jadi saat ini untuk dosis yang kita siapkan.
Itu terjadi kita lihat di Banten, kemudian ada lihat di Kalimantan, Kalimarau itu.
Dan verifikasi ini sudah berlangsung.
Lagu ini terinspirasi dari kehidupan sahabatnya Joko Warsito.
Tapi kan langsung kalah, langsung kalah, langsung kalah di first round.
Dan bam, saldo Anda bisa hilang begitu saja.
Untuk kelinci ini kok beda gitu dari yang kelinci lain itu gitu.
Jadi wanginya juga smoky-smoky abis.
Suhu panas bisa mencapai di atas 40 derajat Celcius.
Alasannya juga sama antara yang mereka tidak puas, negatif kinerja pemerintah.
Banyak kasus dari ya penyakit bakteri, virus, dan lain-lain juga seperti itu.
Nah, untuk menghangatkan kan belum ada jaket.
Yang berarti undangan bagi tamu untuk membawa makanan untuk dinikmati bersama.
Terlebih jika musim panas tiba.
Yang sehat ke depannya gitu ya, bahwa
Kira-kira membantu banget nggak untuk kehidupan Mas?
Dibandingkan melakukan tugas untuk kelompok yang lain.
We've just seen the lowest sea ice extent on record. It's
Nah, berbicara soal yang menjadi pertanyaan.
Jawane dadi lengger arep mangan apa gitu. Jadi lengger mau makan apa itu.
Ini bagian daripada kemajuan teknologi.
Sebetulnya aku nggak akan.
Kemudian juga kita harus ingat lingkungan hidup kita itu disebutnya sebagai lingkungan yang obesogenik ya.
Kalau saya gampang ke Ibu, artinya baju-baju yang tidak terlalu terbuka.
Nanti saat selesai menjadi atlet, saya mau nggak mau kan harus menjadi pelatih.
Sudah tepatkah penerapan sistem ini dan sistem seperti apa yang sebaiknya diterapkan?
Handicraft itu bukan dengan mesin.
Kita ada yang di Hong Kong. Kita
Intinya adalah mengharapkan keberkahan.
Maka uninstall fasilitas-fasilitas pinjaman yang tanpa agunan.
Pak Hanafi, ini kan kita tahu bahwa di berita internasional ini.
Karena potensi desa di Kanrapia.
Ini benar-benar membawa dampak bagi masyarakat kami.
Di mana resiko bahaya juga sangat ekstrim.
Jadi pada season ini, Spring Summer Fashion Week di dunia ini.
Sejumlah desa di Kecamatan Cugenang pun luluh lantak akibat guncangan gempa.
Pertanyaannya seperti tadi pagi saya kemukakan.
Yang dihuni sekitar 26 ribu jiwa.
Jadi teh susu ini sebenarnya kayak teh biasa, tapi lebih ke rempah-rempah gitu, banyak rempah-rempahnya.
Dari dulu sampai sekarang punya persoalan banyak.
Yang berwolbachia, dia tidak bisa menularkan virus denggi.
Dan slogannya tegak lurus terhadap.
Setelah diusut oleh polisi, kemudian ketemu rumahnya dan digrebek di situ.
Apa kita bahas satu persatu?
Dengan catatan waktu 2 jam, 19 menit, dan 18 detik.
Jadi kita harus menumbuhkan semangat integritas gitu ya.
Sebagai produsen kue kering, dia sudah menekuni bisnis ini sejak puluhan tahun.
Misalnya kalau misal tadi Mbak Nana menyebut beberapa nama.
Ya, baik. Oh, saya kadang-kadang lupa.
Ia mengatakan pemalsuan atau pengenceran adalah salah satu bentuk penipuan pangan yang paling umum.
Karmel Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.
Hal ini membahayakan karena LDL akan membawa lemak ke seluruh tubuh, terutama ke dinding-dinding pembuluh darah di jantung.
Nah, mungkin memang harus diperiksakan karena mungkin ada kondisi medis yang melatar belakangi munculnya kedutan itu.
Yaitu biasa disebut sebagai the mother of Satan.
Kita itu kerja bisa kalau gitu banyak lemburannya, alhamdulillah. Gitu.
Nah, sekali lagi bahwa situasi-situasi inilah yang tentu harus diperiksa.
Unggahan itu disertai tulisan, kopi susu instan diberikan karena mengandung susu, ketimbang susu kental manis yang tidak ada susunya.
Untuk Bang Iwan sendiri, apa harapan untuk para
Seru juga nih Liga 2 semenjak para sultan ambil alih tim sepak bola di Liga 2.
Indonesia tidak boleh ada ODGJ yang tak tertangani.
Dan di Fashion Week itu awal dari bisnis.
Di mana orang Australia bisa melatih atau bisa berlatih dalam bahasa Indonesia.
Mungkin Mbak Lili ingin mengucapkan sesuatu ke pemirsa CNN Indonesia.
Keamanan terhadap anak muda terkait dengan pinjaman, lalu juga terkait dengan politik industri besar.
Bangkai hewan mengandung mikroorganisme seperti bakteri, virus, dan jamur.
Sementara pelaku bom bunuh diri tewas usai meledakan bom.
Di sini sedang digelar Plataran Ecotourism Festival yang mengangkat kuliner serta budaya.
Tapi di sisi lain masyarakat yang mampu itu sudah bisa mendapatkan vaksin booster. Ini.
Atau kalau misalnya kita pakai celana pendek harus ditungkai.
Jadi untuk acara-acara Ramadan sendiri itu sudah mulai diadakan di masjid-masjid kembali.
Untuk wilayah kerja kami tentunya kami bagi dalam tiga bagian.
Prof Cecep, kita melihat bagaimana kemudian sistem zonasi ini.
Pakai baju rumah sakit.
Untuk itu jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Makanan yang disajikan untuk para jemaah merupakan makanan yang tidak merangsang penyakit, seperti memicu hipertensi dan penyakit lambung.
kalau dibandingkan dengan kemarin jumlah penerbangan di enam april atau di empat hari menjelang lebaran ini jumlahnya ada empat ratus sembilan puluh dua
Karena ini penumpang dari mobil Audi A6 ini sudah muncul.
Satu keistimewaannya adalah karena ada kesultanan gitu ya.
Lemparnya kurang jauh, Nduk.
Kunci sukses Nada ternyata sangatlah sederhana.
Kita yang pertama ke Mas Anies sama Cak Muhaimin dulu.
Dan itu bisa dilakukan dengan fun.
Apakah kemudian akan membenahi?
Nah, jadi kalau kita lihat Bang Heranov,
Untuk mendaftar atau mencalonkan? Bagaimana caranya
Berikutnya tentu kami akan lakukan penyitaan sebagai barang bukti dalam perkara ini.
Oleh karena itu kami juga berharap nantinya para saksi yang dipanggil dan juga ya harapannya para tersangka ini juga bisa terbuka.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dengan melibatkan aparat TNI untuk membersihkan tanaman eceng gondok dari permukaan air danau.
Ini berhenti cuma sampai di sini.
Di tahun 2021, Titipku bersaing dengan 17.000 perusahaan startup dunia.
Mulai dari faktor genetik, faktor belajar, lalu kemudian pengalaman masa lalu.
Ketika pemerintah menetapkan harga domestik.
Dan makan makanan bergizi.
Sedangkan dari pacar Indra Kenz, polisi menyita tanah di kawasan Tangerang Selatan.
Masih banyak acara-acara yang formalitas.
Dirlantas PMJ ini menetapkan.
Apa pun yang terjadi ya udah yang penting kita main aja gitu kan.
Kemenangan tim Merah Putih atas Singapura kian memperpanjang rekor apik Indonesia di babak semifinal ajang tersebut.
Dan semikian seterusnya. Ini semacam sugesti.
Bukan hanya warga Cianjur Sukabumi dan yang tinggal di wilayah rawan gempa.
Jadi asupan asupan nutrisi yang semacam itu yang buat generasi kita ini agak susah gitu ya.
Ataupun yang lain untuk melaksanakan program.
Minta dilibatkan, Bu. Apalagi.
Ketemu Bung Econ berarti nyari langsung Bung Econ diambil ya Bung ya? Waktu itu.
Para pengemudi ojol ini langsung berhamburan.
Makanya kenapa hal itu yang terjadi.
Bisa dari daging putih, daging merah, maupun dari kacang-kacangan gitu ya.
Bekas pemain, terus Mario Gerungan.
Iya, selain mitigasi untuk meminimalisir potensi kebakaran hutan ya.
Seperti tempat bermain anak dan juga bioskop.
Counter-counter yang mereka berdayakan begitu.
Dalam ruang besi sempit ini.
Supporting terhadap keberadaan ASN itu sendiri.
Tetap dengan satu wilayah 2 TPS.
Baru saja diterima di salah satu universitas di Israel.
Saya ingin mengajak Anda melihat situasi bagaimana saat ini penumpang sedang mengantre.
Serta di wali kota pun mereka yang berdomisili di Jayapura Selatan atau di Hamadi.
Akan memasuki fase kritis yang ditandai adanya kebocoran plasma darah.
Apakah tenaga pendidikan, pendidik di tempat Anda bertanggung jawab
Misalnya kadang-kadang antara operator telco satu dengan servernya tiba-tiba ada masalah.
Suasana yang nyaman dengan konsep vintage menjadi daya tarik kedai ini.
Apakah huruf A, B, atau C?
Masih spark joy nggak sih bajunya gitu, masih memancarkan kebahagiaan.
Atas kegagalan mekanisme pasar.
Indak tudak to see.
Di tempat ini hampir semua pedagang yang berjumlah puluhan orang menjajakan youtube goreng crispy seperti ini.
Sementara, menurutnya, perkebunan sawit memiliki dampak ekologi yang buruk.
Kalau misalnya kemudian ini disampaikan secara terbuka.
Lebih nyaman pastinya, jadi kan kita nafasnya jadi lebih leluasa ya gitu.
Tapi kalau dari lu sendiri divisi merah nih yang bakal mengejutkan lah, underdog mentality lah.
Cara pembuatannya yang pertama adalah kita menggunakan daging ayam.
Barulah kemudian jaringan ini dapat terungkap.
Ibu saat ini menjualnya berapa dan biasanya berapa?
Harganya Rp500.000 per topeng.
Dan jejak jejak digital itu tidak bisa dihapus.
Tiap tahun kita anggarkan ratusan triliun memang untuk kalangan miskin dan rentan ini.
Kedua, Dikat K. Efek Raffi Ahmad terjun ke Liga 2, jadi promonya Liga 2 juga lumayan keangkat ya. Sultan.
Tapi selama ini rupanya Bang Shadi selain bekerja.
Badan Pusat Statistik mencatat.
Pembaca CNN Indonesia ini pernah kepikiran.
Agung terus melakukan penyidikan ya.
Buaya mulai ditanam di Indonesia sejak awal 1990-an. Namun, jauh sebelum itu, tanaman ini sudah
Sumina bahkan jatuh pingsan ketika melihat putrinya di markas Polres Malang, Jawa Timur, Rabu sore.
Itu adalah 10 years ago.
Sehingga menjadi ancaman tersendiri untuk kawasan-kawasan yang berstatus kawasan hutan.
Sampai pas itu yang daftar itu.
Diubah menjadi tempat anak-anak petani desa belajar membaca dan menulis.
Cuman memang kayaknya bisa dinegosiasikan kalau itu sebelum.
Dan ya untuk meregenerasi juga, mengajari anak-anak baru gitu.
Ini kabinet yang harus bisa langsung bekerja.
Karena di satu sisi kita selalu memperdebatkan terkait dengan cuaca.
Tapi nggak ada embel embel artisnya lagi.
Maka kenapa kemudian dalam pengalaman kami.
Logikanya begini, Mbak Mei ya.
Apa pun pasti kita akan usaha lakukan untuk yang kita sayangi. Bukan hanya kepada manusia, namun juga terhadap hewan peliharaan.
Penilaian, apalagi penilaian secara objektif.
Cuma jangan olahraga dulu, jangan main bola, jangan.
Kemudian sense of connectedness itu khusus untuk lansia Indonesia ini tampaknya memang spesial.
Keuntungan dari anggotanya, Rumah Singgah Klo akan mensubsidi biaya rescue sebesar 20 hingga 25%.
Demi kebersihan udara di Jakarta juga.
Di dalamnya adalah organ-organ internal yang tidak bisa bekerja dengan baik.
Maka dari itu, cek kesehatan secara berkala wajib dilakukan.
Jadi nanti kami tidak akan bertanya.
Pandemi COVID-19 menjadi salah satu penyebab kemunduran grup barongsai.
Sementara pantauan angka indeks UV di pukul 9 sudah cukup tinggi.
Khususnya dari jemaah asal Indonesia.
Yang bisa mereka lakukan.
Banner besar sekali hashtag.
Jadi kami PMII akan terus bergerak.
Terima kasih Mbak Yuyun, terutama yang Pak Catur.
Tapi berarti kalau siapa Kak Roro, berarti Kak Fajar berarti ini juga belum ke sana juga ya?
Artinya gini, secara umum aja, menarilah, saya kendangi, atau saya ngendang, kamu menari.
Mario Gerungan bermain lagi di liga profesional ya. Iya, dan tujuannya iya, 2016-an kali ya, 2016 2017 ya. Tahun berapa ya terakhir ya? Udah cukup lama ya. Iya, sekitar gitu ya. Iya ya, rekrutan Gerungan kan sebenarnya kan tujuannya untuk membantu modelan kayak Wins.
Satu lagi dong, Bu, dibikinin.
Karena eventnya ini event yang official ya.
Bukan masalah problemnya atau solusinya.
Kemudian di Kalimantan Barat, Kalimantan Selatan, kemudian Kalimantan Tengah.
Nah, beruntung pemerintah sudah menetapkan sebenarnya dengan Permendikbud nomor 6 tahun
Apakah benar masalah sosialisasi itu tidak disampaikan untuk masyarakat?
Seperti biasa, berkunjung ke kampung orang tidak boleh asal masuk.
Tetapi kan beliau taat asas ya, termasuk dalam soal ini.
Shelter dibagi lagi sesuai dengan kondisi kesehatannya. Lahan seluas 2000 meter persegi.
Apalagi sekarang kan mendekati Lebaran, di mana kebutuhan stok yang dibutuhkan jauh lebih banyak.
Dan begitu pula orangnya tetap selalu sehat walafiat.
Apa yang menjadi persoalan anak-anak kita.
Eksistensinya menambah keragaman budaya di Indonesia.
Ada beragam kudapan yang sudah melegenda.
Karena kalau ini terjadi lagi, kita akan menjadi setback lagi.
Karena takutnya self diagnose gitu.
Pagi ini terkait dengan bagaimana memiliki.
Kemudian variabel yang kelima adalah variabel logistik.
Maksudnya benar-benar pesat banget gitu, meningkat sekali.
Kalau semisal moral enggaknya kan marketplace sama calegnya itu. Gitu.
Sampai bawah pun ketika saya melakukan perjalanan dari bawah sampai ke atas ini untuk menuju ke kawasan Desa Gasol, Kecamatan Cugenang yang menjadi salah satu titik terparah akibat guncangan gempa.
Beradaptasi dengan pemberlakuan analog switch off.
Sehingga serotonin bisa menyebabkan kita tidur lagi.
Tahun ini Unpad membuka 6.998 kursi bagi mahasiswa baru.
Oleh karena itu kebutuhan dalam negeri India sempat tersendat karena para pengusaha maupun petani lebih memilih untuk mengekspor gula ke beberapa negara.
Saya yakin dorongannya Mas Anies, Mas Muhaimin, Mas Ganjar.
Lalu dilempar ke arah pemuda yang sok beringas agar bubar.
Karena dari pernyataan Elon Musk soal kebebasan berpendapat atau kebebasan berbicara.
Nah, ada. Ada anginnya juga ya guys.
Ketemu Maxianto lagi ya kak ya?
Jangan diacak-acak ya.
Sementara itu, terkait bahaya pemberian kopi kepada bayi, banyak penelitian menunjukkan.
Juru bicara pihak oposisi dalam negeri, yaitu James Paterson.
Nama laksa diambil dari bahasa Sansakerta yang artinya banyak.
Saat ini kondisi pusat perbelanjaan di Bandung memang dalam kondisi kurang baik.
Yang digunakan sebagai pedoman.
Alan menjadi contoh nyata pemuda yang kembali ke desanya berbekal kemauan lebih untuk berdaya.
Baik waktu jalan-jalan dengan pacar.
Yang ditetapkan setiap tahun.

Seperti banjir hebat yang pernah terjadi pada tahun 2020 dan 2019.
Ya, karena tidak jarang atau hanya sedikit anak-anak yang mengenal tumbuhan di alam sekitar.
Lalu setelah 4 minggu tiba-tiba muncul gejala baru gitu.
Dalam sehari setidaknya 10 kg tepung terigu dan sayuran diolah jadi bakwan dan ludes terjual. Oh, dipepeng ke samping.
Yang menghasilkan karya dengan menjadi konten kreator.
Delicious. Yeah, this is actually the best Indonesian food I've had since.
Dengan adanya kasus kecelakaan menimpa dua orang mahasiswa.
Memang agar peternak-peternak di Sidoarjo ini.
Baik, dari Budian kita tahu ini sudah kemudian terjadi berulang ya.
Dan yang pasti air panas tersebut.
Pagi ini menu sarapan yang disediakan adalah aneka jenis roti bakar, nasi goreng, pizza, hingga aneka olahan mie.
Kalau kayu besarnya ada di sini, itu berarti tahun yang
Langsung berinvestasi untuk membeli ini.
TikTok tengah menjalin pembicaraan dengan perusahaan.
UMK yang ada di Jawa Tengah tambah 10%.
Ya mana tahu kita ini orang kendaraan ini dimiliki orang miskin atau tidak.
Donasi yang diterima Rumah Singgah Klo setiap bulannya berkisar antara 50 hingga 100 juta rupiah.
Yang kayak gini berarti benar Pak, masih bisa Pak kalau untuk budidaya.
Atau kemudian misalkan restu untuk pilkada.
Yang cukup dominan dibandingkan.
Masing-masing kelompok itu isinya.
Jadi lama-lama kita bisa baca bahwa oh, ini orang kayaknya on something.
Jadi istilahnya tiga tim terbaik di masing-masing divisi akan lolos ke babak playoff.
Apalagi dengan adanya rekahan aktif atau sesar yang belum teridentifikasi.
Yang menggerakkan warga untuk menanam tanaman.
Dan Aspidi cuma megang kurang lebih
Ini bisa ditunda nanti setelah Lebaran.
Karena memang sedang terjadi pergerakan di dunia makro, suku bunga naik, likuiditas berkurang, dan sebagainya.
Kejadiannya begitu cepat aja begitu.
Alistair Allen adalah juru kampanye Antartika di Bob Brown Foundation.
Saudara Anies Rashid Baswedan.
Kelakuan YouTuber Ria Ricis beberapa waktu lalu sempat mendapat cibiran banyak warganet.
Lalu pasangan Amin ternyata mendapat
Kalau dia punya anak SMA ada 2 juta rupiah per tahun.
Ya, Bu, kalau terakhir kemarin Pak Wali Kota sudah menyatakan bahwa
Karena mungkin sekarang kan juga beberapa mungkin sebagian besar masih didominasi dengan luar kan?
Namun usahanya gagal karena PIN masuk aplikasi mobile bankingnya telah diubah oleh peretas.
Kan animonya begitu membuncah begitu ya.
Pak Prabowo kalau kita ingat dulu ketika juga calon wakil presidennya Ibu Megawati.
Ini hanya dengan cukup melengkapi bahwa dengan diperolehi gelar pahlawan nasional.
Terutama pemerintah daerah juga ya dalam soal pelayanan.
Wilayah ini tidak dimasukkan dalam perhitungan tersebut. Juru bicara dari AAC mengatakan bahwa instruksi pemungutan suara juga perlu diikuti.
Masalah pada otot dan tulang hingga gangguan psikologis.
Sebab hasil penelitian menunjukkan anggrek tersebut bisa bertahan hidup meskipun menghadapi erupsi Merapi.
Karena untuk mendapatkan ikan asin saja di laut begitu sulit ya, Bu.
Tapi ini kan ya kenapa kok dijual Pak, kok nggak musyawarah?
Jadi kalau kita membicarakan energi terbarukan.
Kalau anak kecil mungkin secara fisik ya, minta digendong, minta bermain bersama.
Ini kayaknya banyak yang udah sebetulnya nggak saya pakai sih.
Udah kedua kali sih, kemarin udah sempat diundang ke sini pas belum buka tapi. Udah sempat ke sini ya?
Sehingga 12 kali, 2 minggu sekali.
Karena masuk dalam sistem mereka kalau misalnya kartu mahasiswa kita pada saat mengetap itu tidak ada booking seat.
Bagi warga negara Indonesia yang menggunakan kuota haji Indonesia dan
Dia bisa berubah wujud.
Itu udah sering banget karena kan sekarang itu lagi banyak banget ya dengar kalau misalnya beauty privilege itu pasti ada dan itu yang bikin minder banget.
Kacang buatan saya malah jadi banyak lengketnya nih. Hahaha.
Di era digital, teknologi grafis berkembang begitu pesat.
Jadi apa yang bisa kita kerjakan.
Wah, menarik sekali quote dari Mbak Lely.
Kemudian di torch atau dibakar hingga matang.
Kemudian juga kami buat di dalam bentuk tata tertib pengunjung.
Meskipun hati kita tersayat-sayat. Oh, gitu ya.
Survei ini turun ke lapangan, Pak Febrio.
Kita siapkan pelatihan untuk kelas menengahnya.
Mari, bagaimanapun TNI dan Polri itu.
Ataupun juga beberapa stasiun yang dilalui oleh KRL Komuter Line tujuan Stasiun Bogor, Stasiun Kota.
Sementara kita mengetahui sejak 2019 sampai 2024 ya.
Sekalipun digabung TNI Polri.
Tuhan itu mengajarkan untuk seorang istri itu sebagai seorang penolong.
Jadi mudah-mudahan nanti hakim kita kasih kesempatan lah, beliau bisa, majelis ini bisa menilai secara objektif lewat semua fakta yang disajikan.
Artinya 10% terbawah lah sebenarnya orang miskin.
Yang sudah terdaftar dalam DPT.
Mengaku menyiapkan dana antara 500 juta sampai dengan 1 miliar rupiah.
Namun, tahukah Anda bila sampah anorganik kini juga bisa menghasilkan rupiah?
Becik apa wong urip ning alas.
Dan kemudian kita tahu ada boycott list.
Statement-statement Mbak Mega ini kan semuanya dialamatkan kepada Pak Jokowi.
Kita lihat tuh tuh, pegang tangannya Om. Ini dia.
Kemudian oksigen di badan kita kurang.
Hingga kampung ini dikenal sebagai Kampung Sandal.
Tapi kalau misalkan trio tuh kita suka banget karena kayak.
Ya, alhamdulillah senang banget ya.
Kalau sekarang kan tambah mudah adanya kayak YouTube gitu, internet gitu.
Tak pernah olahraga, saya makan ya, makan yang berlemak.
Dan masih bersama saya ada Mas Anugrah Perkasa, redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Meskipun penyebabnya katanya antara lain mafia.
Itu bisa kita simpulkan adalah ini adalah dari kelompok Jamaah Ansor Daulah, Mbak.
Di tim kita udah ada catatannya.
Dan juga nelayan, waktu itu kita pastikan mereka tetap bisa berusaha.
Sepatu apa ya? Converse, sepatu sekolah gitu, bukan sepatu basket gitu kan.
Yang usianya sudah di atas 15 tahun, kita paksakan.
Pengusaha retail dan pusat perbelanjaan merasa dihambat dalam menjalankan bisnis.
Targetnya menjatuhkan 10 pin yang berada di ujung lintasan.
Agak familiar nih. Pasti familiar ya, Bo ya, dengan suaranya.
Usai membuka tautan yang diterima melalui ponsel miliknya.
Masih aman terkendali dan kita masih selalu happy sih.
Menariknya orang-orang di tepi barat yang secara politik itu kontra terhadap Hamas ya.
Ini terbuat dari sagu. Hampir sama, tapi lebih rendah kalori tentunya.
Kita bisa melihat kalau ke daerah perumahan atau suburb.
Adalah salah satu prioritas tertinggi Perdana Menteri.
Tujuannya apa sih memiliki asuransi? Yaitu mengurangi.
Kita akan mencapai cita-cita.
Dan juga tidak melakukan perekaman iktp selama 5 tahun terakhir.
Dan kalau kita lihat urgensinya, karena sebetulnya kembali tadi tugasnya adalah membangun SDM.
Kasus tersebut menjadi gambaran bahwa obesitas tidak bisa dianggap main-main.
Ganti komponen hardware yang mungkin sudah tidak sesuai dengan kebutuhan Anda saat itu.
Santri yang seperti itu harus ditempatkan di ruang khusus.
Apakah Anda bisa jelaskan penyebab cuaca panas yang mendominasi beberapa wilayah di Indonesia, Pak?
That they need to declare on the label. Para pakar itu, baik.
Karena mungkin boleh jadi penanganan yang tidak tepat.
Jadi keringnya tidak 100% kering.
Sehingga mereka tidak memerlukan mata untuk berkomunikasi.
Kemudian antenanya panjang tapi matanya nggak ada.
Jadi memang awalnya berangkat ke Hang Tuah.
Terus mulai kerasa ada kenaikan berat badan usia berapa tuh?
Cukup tinggi dari caleg kabupaten, provinsi, nasional, dan juga pemilihan pilpres.
Jadi amannya itu hampir 2 bulan.
Tapos, Kota Depok, Jawa Barat.
Awalnya. Oh, berarti.
Saya pun dipersilahkan untuk melihat kondisi di lantai dua bangunan kontrakan tanpa ventilasi ini.
Karena kina itu sejak zaman dulu orang-orang tua kami, karena kami ya tahu itu kuat karena orang tua kami.
Perempuan berusia 43 tahun ini sebelumnya hanya membuka warung kecil-kecilan di rumahnya.
Dengan tujuan mengembalikan migrasi ke jumlah sebelum pandemik pada tahun depan.
Tapi sebenarnya apakah memanaskan makanan itu baik untuk kesehatan?
Keputusan ini didasarkan pada hasil audit BPKP.
Artinya kemudian ya memang prokesnya masih tetap jalan dengan pembatasan pembatasan yang diterapkan begitu.
Aku basket. Tapi udah nggak ngelanjutin semenjak udah mulai kuliah, nggak ngelanjutin. Cuman main-main doang gitu.
Namun sampai saat ini juga kami belum bisa.
Terhadap mantan napi terorisme yang sudah bebas itu.
Santapan primadona saat puasa ya buah kurma alias tamer.
Unclear about whether they support the government's right.
Yang mengatakan uang bukan segalanya.
Sementara pada waktu dulu itu ya rata-rata hanya lulusan SD gitu.
Jadi harusnya sih ada proses komunikasi ya dari rektorat gitu sebelum terjadi kondisi ini.
Keluarga dan tidak diterima di lingkungan sekitar.
Nah, berarti lu berarti emang udah dilihat dari klub tuh berarti ya?
Sama vaksin berbayar untuk orang yang mampu gitu loh.
Pemerintah DKI Jakarta terus berupaya mengejar target vaksinasi nasional.
Dan kemudian barang-barang baru yang namanya misalnya fashion, di mana barang-barang baru itu harus setiap minggu keluar.
Sementara sudah kita minta untuk diberikan.
Namun, kondisi ini lebih rentan dialami oleh kelompok lanjut usia akibat beberapa faktor.
Itu kemasan tersedia bukan hanya dengan rasa orisinil, tapi juga berbagai pilihan rasa.
Bahwa ya kalau mati dengan melakukan kegiatan seperti itu mati syahid gitu.
Kalau saya boleh tema besar ya.
Ini sebenarnya udah apa ya, artinya udah bukan kasus yang pertama ya.
Itu kayak lebih menggiring kita memilih siapa.
Oke, saya sih melihat dunia luar eksternal itu bisa melakukan inovasi apa pun.
Sebenarnya apa yang menarik dari sosok serangga pengganggu atau bisa dikenal dengan serangga pengganggu manusia nih, kecoa?
That has been tried and tested in the United States and in Canada and also in Europe. And what we're
Ya, yang paling penting itu dia sih bisa menghasilkan juga.
Selama saya masih diberikan rezeki.
Nah, penggunaan sorok ini relatif gampang dan aman.
Ketika dia sebenarnya dia tidak boleh impor.
Pemerintah telah melakukan reformasi besar-besaran terhadap undang-undang privasi yang akan diberlakukan pada tahun 2020.
Mesir dengan Suriah saja 1973 perang Yom Kippur hanya sanggup 20 hari.
Ya, itu nanti. Tapi saya untuk kali ini, untuk pertemuan kita yang pertama ini, saya ingin membahas dulu tentang buku tersebut.
Ini mungkin mau menunjukkan kenetralan beliau juga.
Jangan, kita juga baru terkejut kayaknya baru Juni 2022 dan sampai sekarang akhirnya di seminggu.
Namun, ketidaktahuan menuntun mereka pada tindakan merusak alam.

Kita bakal bahas di divisi putih ya.
Termasuk di apa? Yang rumah-rumah itu kena juga.
Pakai nasi, pakai timun, pakai pete.
Dimaknai sebagai laki-laki.
Selain itu, sebagai langkah preventif, usahakan lebih peka terhadap sekitar.
Umumnya, korban menerima kiriman file berjenis APK melalui aplikasi WhatsApp.
Karyamu akan selalu melekat di hati pecinta musik tanah air.
Gimana kalau kita bergeser ke daerah Slipi, Jakarta Barat?
Dan seiring berjalannya waktu, saat ini kedalaman danau tinggal 12 meter.
Sebenarnya kita sudah kekurangan.
Agar proklamator bangsa ini tidak dilumuri oleh tuduhan yang tidak berdasar atas hukum dan tidak pernah dibuktikan secara hukum.
Sejak Agustus 2021 hingga akhir Desember 2021.
Nah, jadi hitungan di badan.
Stok kami sendiri sekarang di bawah 7.000 ton.
Ini memang komunitas muslimnya cukup besar ya.
Sehingga dengan bukti yang disampaikan oleh keterangan terdakwa.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan menyulap sampah menjadi alat musik perkusi yang dilakukan anak muda Kampung Muka ini.
Dapat tiket pesawat harganya oke nggak? Mahal atau murah?
Memang beberapa maskapai sudah mempersiapkan skema-skema tertentu.
Akhirnya makanannya tidak bisa dihabiskan.
Untuk mengubah misalkan kalau misalkan kita level lah katakanlah tadi ya.
Need to be confronting. We need, as a very
Lalu juga ini berbicara soal proses pencarian sudah memasuki hari keempat pasca gempa dan juga tanah longsor.
Ini artinya semua orang sudah bebas, sudah bergembira leluasa naik pesawat.
Nah, itu yang sebetulnya membuat kita jadi semangat gitu loh untuk menabung.
Selain untuk mengisi waktu luang, kegiatan berkebun dan beternak ini diakini bisa membantu kesembuhan para santri.
Dengan penuh atas kesejahteraan pendidiknya.
Ini orang punya saudara.
Oke, ini Pak Hanafi, kalau bicara soal pelonggaran, bukan hanya India saja yang sebetulnya melakukan relaksasi atau pelonggaran terhadap lockdown ataupun pembatasan sosial.
Kini video game online bisa menyediakan fitur-fitur yang mampu memenuhi keinginan para pemain.
Deposito biasanya digunakan kalau uangnya udah turun, misalnya waktu itu dapat THR atau Anda dapat bonus.
Jadi dia itu mesti di.
Tapi boleh nggak sih Mas sebenarnya kita itu berutang melalui pinjaman online?
Agus Sujatno ini dulu pernah.
Pak Jokowi itu mampu mengkonsolidasikan.
Jadi nampaknya Israel kena tamparan yang luar biasa.
Mengatakan ia terkejut dengan rekomendasi komite tersebut untuk mengesahkan undang-undang tersebut.
Sementara jumlah wisatawan lokal tercatat mencapai 366 ribu orang.
Kemudian data-data pasti bersumber dari kita.
Sedangkan kalau gelombang panas atau heat wave.
Salah satunya adalah menggunakan kendaraan pribadi, terutama mereka yang masih punya anak kecil.
Dua pasar ini semuanya join ke kita. Dari dua pasar kita jadi 10 pasar, jadi 50 pasar.
Ya, seperti Retno Widya yang menerapkan pola hidup sehat.
Apakah suara Anies juga karena gandeng?
Menarasikan argumen argumen kritis, termasuk juga narasi perubahan sendiri.
Sulap benda-benda yang sebenarnya.
Words. So when we talk about keywords,
Apalagi sebentar lagi akan ada Piala Dunia.
Lalu ada juga program kartu sembako.
Jangan hanya mengusut yang meninggal juga.
Pihak CNN Indonesia telah mencoba menghubungi pihak Bank Indonesia untuk meminta keterangan.
Terima kasih juga kepada seluruh partai pendukung.
Pilih mana, PC desktop atau PC laptop atau laptop PC.
Dari saksi-saksi itu.
Saya mau sedikit berkomentar yang tentang startup itu ya.
Karena tidak semua orang suka kucing. Kita tidak bisa memaksakan orang, kita suka kucing terus kita harus memaksakan orang semua suka kucing.
Terus bijinya bisa dilihat nih, pepet kecil.
Sehingga ada yang namanya kehilangan sense of connectedness dengan teman-teman sebayanya.
Saya sangat tidak menyarankan hal tersebut.
Pengendara mobil itu juga punya hak untuk melakukan.
Terus kebetulan juga kan yang punyanya juga kan tahu sendiri Mbak siapa kan Arya Saloka itu kan.
Seperti halnya yang dilakukan oleh sang ayah, Joko Widodo.
Senang berbicara lagi dengan Mas Ardi.
Pak Prabowo mesti hati-hati dengan bawahan-bawahan.
Di mana perubahan iklim dan juga pemanasan global atau global warming memiliki skala yang lama, baik itu durasi maupun spasialnya luas.
Ini biasanya berbentuk ya tadi tuh tiket, penginapan, makan, minum yang memang pasti-pasti akan keluar.
Pada pemilu 2019 terdapat 34,75 juta orang atau 18,02% dari daftar pemilih tetap tidak menggunakan hak pilihnya.
Gedung cagar budaya yang menyimpan koleksi kemaritiman ini terbakar akibat korsleting listrik hingga menghanguskan dua blok.
Kan enak juga kalau yang jaga orang Indo juga.
Adanya iring-iringan itu memang dibolehkan dalam hal tertentu yang dimaksud oleh Undang-Undang Lalu Lintas.
Bahwa mendukung pemerintah tidak harus di dalam kabinet.
Jadi mudiknya ini menyenangkan dan juga di dalam mereka mengaku mendapatkan makanan untuk berbuka puasa dan juga makanan untuk melakukan sahur seperti itu.
Secara natural ya, gerakannya paling enak tuh ke depan dan ke belakang, bukan ke samping.
Yang bikin betah ya di sini ada apa ya, kita nggak cuman aktivitas sosial ya, kalau dibilang aktivitas sosial untuk.
Artinya dengan pencabutan kembali harga eceran tertinggi kemarin.
Yaitu jengkol, mengkudu, belimbing, dan sirsak.
Selamat siang, saudara pendengar, bersama saya di studio siang hari ini.
Wih, ini terlihat ringan, tapi ternyata harus pakai tenaga ya. Iya.
Isinya bukan hadiah, tetapi adalah sampah-sampah plastik saya dalam sebulan terakhir.
Atau kemudian ada gangguan-gangguan misalnya sampai ke arah asap atau percikan api.
Apalagi kemudian kalau dari sudut pandang masyarakat yang per hari ini.
Menurut Jamal, koran digunakan karena merupakan sumber bacaan yang inspiratif tanpa batasan waktu.
Nah, sekarang ini kompetisi kita di usia muda juga cukup bagus.
Tidak banyak orang Indonesia yang tertarik untuk mengambil bidang security ini.
Atau digait dengan beberapa produk.
Itu kemudian dengan serta merta begitu mudah kemudian bergulir begitu saja.
Pasca pra peradilan dari Firly ini ditolak oleh kejaksaan.
Tahun memang tak bisa dipungkiri ya kualitas olahannya. Belut yang masih basah benar-benar.
Saya berangkat ke sana dibiayai oleh sponsor.
Saya dan Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Karena pinjolnya ini kan, maaf, student loan-nya ini kan bukan dibayar setelah dia bekerja, tapi sedang berkuliah. Jadi.
Apa aja yang diajarkan sama Ade Rai?
Apa namanya, kalau umpamanya timnas basket kita ini cuma uji kemudian ditanding dengan lawan yang itu-itu aja.
Kemenangan bukan dalam hal cuma keimanan, tapi juga dalam hal keimunan gitu.
Memang sekarang orang-orang tuh sudah.
Nah, apa alasannya, Pak? Kenapa kok dapur dan kamar mandi?
Diharapkan elevasi air akan naik 1 meter.
Dia lagi visit store, dia selalu.
Evakuasi juga sudah membuahkan sebuah hasil di mana semuanya ditemukan.
Pastinya kan punya watak yang sama mirip ya.
Bahwa Golkar memberikan kontribusi yang cukup besar kepada Pilpres.
Bahkan kalau cuaca ekstrim suhunya bisa di bawah 10 derajat Celcius.
Berarti Bung Ridwan tuh berarti lulus SMA tuh tahun 93 di Frateran, ke Amerika 12 tahun tuh 2005 baru.
OJK sudah mengungkapkan bahwa ada peningkatan jumlah pinjaman online dari nasabah.
Yang pertama adalah tata cara atau prosedur penetapan tersangka itu dianggap oleh Firli melalui kuasa hukumnya bertentangan dengan peraturan perundang-undangan.
Jadi ada kecenderungan kebiasaan itu membentuk kepikiran ya.
Jadi di 2019 Google sebenarnya sudah mengklaim ya, 4 tahun yang lalu Google sudah mengklaim.
Jika mereka tidak mau bekerja sama dalam deportasi mereka.
Kalau umpamanya Lester Prosper bisa bermain.
Karena dengan posisi.
Itu menurut saya sangat penting ya kalau mengenai program.
Jika di paket berita tadi kita sudah tahu ya bagaimana cara berhenti merokok yang tentu saja juga berdampak baik pada paru-paru.
Jadi kita jualnya ya di Jabodetabek.
Serta lingkungan sekitarnya. Yang harus dilakukan langkah-langkah perbaikan lebih optimal adalah ketika anak berada dalam konflik kedua orang tua. Ini yang sesungguhnya masih belum terjangkau oleh
Masih tahap awal untuk memproduksi sarana kereta yang berpenggerak seperti LRT ini yang kemudian juga harus dipadankan dengan teknologi GOA 3.
Nah, ini anak saya kok yang mau bertarung.
Gunung Kidul dikaruniai iklim tropis dengan penyinaran matahari yang cukup.
Dong. Kemarin kan 84 kan si Neo.
Tapi sejumlah kawasan di Asia seperti India dan juga Pakistan.
Suasananya saat ini sudah jauh lebih sepi.
Apalagi ada penegasan mereka ingin hadir dan minta diundang.
Atau mungkin ingin melihat model desainer.
Di antaranya gampang merasa lelah meski melakukan kegiatan ringan.
Jadi bisa utama yang paling kentara, jadi ada bisa dibagi tiga, yaitu
Troli ini disediakan bagi para peserta uji coba di depan pintu masuk lift B stasiun MRT Bundaran HI.
Salah satu mahasiswa yang masih memiliki tunggakan UKT, Deo Vilentera, ikut dalam aksi dan menyampaikan orasi.
Bencana alam seperti banjir dan kepungan asap akibat pembakaran hutan mengintai kehidupan masyarakat di sana.
Misalnya orang beli barang, terus kita dapat mungkin paper bag atau apa.
Ya, temen temen latihan klub kan smp nya di sana semua.
Karena banyaknya sub-sub pekerjaan yang merekrut sendiri tenaga honorer itu tanpa melalui HRD begitu.
Fungsional tentu juga semakin kecil.
Tapi itu sampai usia 3 tahunan.
Bagaimana kemudian kita taat saja dengan aturan dan kebijakan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah setempat.
Kemudian untuk mengisi apa.
Tapi kenapa belakangan ini ramai banget orang-orang, investor, selebritas, ada presiden, pengusaha, semua ramai-ramai mendekati Liga 2?
Masuk hutan sampai atas itu banyak tumbuh-tumbuhan.
Kayak seperti mencintai, lebih mencintai anaknya dan istrinya gitu loh, Mas.
Sehingga hasilnya bisa dipakai untuk spring summer.
Pertanyaan hanya akan dibacakan satu kali.
Sehari-hari Leli berusaha menjadi sosok orang tua sekaligus teman yang membuat anak-anaknya nyaman.
Kalau dia pengen nolong perbankannya,
Megawati juga menyindir putusan MK yang menguntungkan Gibran adalah bentuk manipulasi hukum.
Hai, barudak, percaya teu ka aing?
Atau awal mula dari gencatan senjata yang permanen antara Israel dan juga Hamas?
Yang masuk ke DM Instagram.
Dilakukan konsumen tanpa pengetahuan.
Yang diusut oleh PPATK, ada sekian orang memiliki rekening yang tidak sesuai dengan profilnya.
Tapi mungkin kadang ada beberapa bahan makanan yang nggak kepake, yang terbuang.
Di musim lain, ia menanam terong, jagung, dan gambas.
Kemudian yang kedua adalah jangan membiarkan lansia untuk pasif ya.
Kini diyakini merupakan hoax.
Nah, sementara saat yang bersamaan ada tren kelihatan di Ganjar itu yang naik.
Kalau itu aku udah pasti kasih solusi.
Mungkin di masa pemilu ini yang tenang, bisa lebih tenang lagi.
Belum, jadi tinggal nunggu hasil tes darahnya belum ini, saya kan belum ke sana lagi.
Eits, jangan lupa kita masih harus membuat bata untuk bangunan.
Bagaimana kemudian masalah potensi inflasi, Pak?
Misalnya, oke lah misalnya.
Selain menikmati pemandangannya yang wow, pelabuhan banget nih, angin-anginnya nih loh.
Yang bertujuan membawa pedagang pasar dan UMKM Indonesia ke dunia digital.
Atau apa, kita harus check on daily basis lah.
Padahal ini semua sudah diputuskan oleh NDRC, National Dispute Regulation Chamber.
Tetapi boleh saya sampaikan bahwa tadi kondisinya saat ini posisinya saya berada
Ada cara yang lebih aman, biasanya pakai citrun.
Hingga menyebabkan kemacetan panjang.
Dulunya dikenal sebagai sebutan segi empat emas karena diapit oleh jalan-jalan besar.
Terus, nah di dataran tinggi itu oksigennya kan tipis.
Hindari konsumsi makanan terlalu pedas.
Tolonglah kepada para stakeholder yang menangani masalah deradikalisasi agar lebih serius ke depannya.
Apakah kemudian akan diberikan juga sanksi pidana?
Yaitu Dewandaru Dance Company.
Karena kemudian seakan-akan jabatan kabinet yang harusnya teknokratik.
Yang disediakan oleh lembaga penyelenggara siaran swasta.
Nggak bisa juga ya kalau kayak gitu ya.
Jadi ibu yang biasanya bisa dalam satu hari selesai begitu ya Bu ya.
Tingkat menengah gitu ya dalam kasus Sambo.
Karena komposisi protein dan vitamin dalam makanan yang telah dimasak dapat berubah ketika dipanaskan berulang-ulang kali.
Boleh lah kita cobain lah ya kapan-kapan ya.
Tapi kalau tadi dikatakan wah ini bisa tidur.
Ketika siapa yang akan menang, dia akan bisa menjanjikan jabatan sebagai gubernur ataupun wakil gubernur.
Sementara panduannya nggak ada, juknisnya nggak ada, SOP-nya nggak ada.
Orang datang ke sini bisa masuk Rp5.000.
Tapi belum dilaporkan oleh pihak keluarga.
Damai ataupun restoratif justice itu dilakukan pada saat sebelum ditetapkan status tersangka dan di SP3 atau sesudah.
Itu khusus basket berarti?
Berapa lama waktu itu dikasih kental manis?
Karena menurut saya ini yuk negara, yuk sama-sama kita kampanyekan.
Jadi harus Harus digulung.
Kini terus berbenah dan bersiap meski belum ada sinyal.
Jadi lebih banyak pertandingan bola basket.
Which is a community choir in the church.
Manajer untuk olahraga, untuk menjadi manajer basket.
9 dan juga di kantor pertanahan Provinsi Papua.
Ya, sekolah itu punya integritas, punya kewenangan.
Nah, PDIP ini salah satu poros terkuat yang Anda bisa lihat seperti apa konsolidasinya.
Nah, Rebo itu mirip dengan Pak Anies tadi ya.
Serta sebisa mungkin mendorong anak agar banyak bergerak dan bermain.
Sebelum bertanding latihan itu, kemudian kayak Elkan Baggott baru datang setelah pertandingan dimulai.
Sementara itu, luas Danau Tondano yang awalnya 7.000 hektar turun menjadi sekitar 4.700 hektar. Ya.
Udah pasti nyaman gitu kan.
Ya, karena tadi saya juga sampaikan, jangan lupa selain juga ada presiden, wakil presiden, tentunya juga perlu berkolaborasi dengan seluruh stakeholder.
Dewi menambahkan, setelah menerima izin edar,
Pengakuan ini disampaikan Dulo saat penyidik Direskrimum Polda Metro Jaya memeriksanya.
Supaya orang nggak kalau lagi mau nunggu game yang bakal berlangsung.
Itu kira-kira data yang kami peroleh saat ini.
Kalau saya sih yang pertama itu pasti harganya sih.
Di lintas ini pun itu juga sudah kekurangan sarana.
Maka wajar saja ketika seseorang kemudian bisa bermain kembali.
Jasa para penjahit ini pun selalu ramai.
Soalnya banyak yang ngomong DBL itu sebenarnya.
Dari saya ceritakan tadi dalam setahun ini.
Di mana titik koordinat sekolah juga sudah terintegrasi dalam aplikasi.
Termasuk mungkin kalau di tahun itu ingin melakukan satu kegiatan.
Persoalannya sekarang siapa yang melaksanakan dan memimpin dan juga melaksanakan tugas-tugas.
Dan menyatakan bahwa beliau adalah bapak bangsa yang.
Namun justru malah menurunkan pendapatan mereka karena sepinya pembeli.
Ya nggak terasa, saya hormat, air mata saya mengalir.
Maka publik Amerika bersuara.
Nah, apa yang ada di artikel kita di cnnindonesia.com?
Maka kalaulah satu data Indonesia.
Kemudian guru-guru agama kita berikan bantuan.
Itu sudah kekuasaan Allah. Kita mau apa lagi? Di mana pun bencana itu pasti ada.
Presiden Jokowi masih ada 2 tahun lagi.
Itu bisa merubah persepsi.
Edi Dwiryanto, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.
Maka perlakuan kita kepada mereka harusnya mengerti dan santun.
Oh, karena Ko Itop berarti.
Gimana sih yang juara? Jakarta dan lain-lain.
Sekarang waktunya menjajal camilan yang saya sukai ketika SD dulu.
Dengan gerobak yang dipikul.
Masih dengan Waketum Golkar, Bang Erwin Aksa dan juga Mas Umam.
Meski demikian, makanan bukanlah penyebab langsung gangguan ginjal.
Dengan mengangkut penumpang ini sampai sekitar lebih dari 1.100-an penumpang.
Yang harusnya bersifat zaken atau keahlian.
Sekaligus diberitahu cara penggunaannya.
Dulu dulu gue pernah tanding lawan dia.
Bbm itu apa?
Tapi sebenarnya apa ya penyebabnya kalau secara medis? Yuk kita cari tahu.
Ya, pertama saya menanggapi dulu Mas Ferry.
Memang mampu untuk membayar gitu.
Bukan manajemen yang di dalam, dalam arti kata hal hal yang sifatnya bukan urusan negara.
Bahwa berolahraga luar ruangan di tengah kondisi polusi seperti saat ini.
Mereka itu biasanya memang membutuhkan ada bantuan untuk ibu hamil.
Banyak orang yang membutuhkan perangkat yang mumpuni untuk menunjang pekerjaannya.
Borneo tuh keempat dari tim baru tuh dia keempat, berarti tim 16, 7, 16, eh 15, 14, 3, 12 berarti.
Saat ia pertama memindahkan pusat operasi Titipku.
To remove those on a removal pathway. It's a pretty simple concept, and I hope that the
Hampir 2 juta jemaah calon haji menghabiskan malam di tenda-tenda yang dilengkapi pendingin ruangan di Mina.
Keluar, pelampiasan, bahkan melakukan tindakan-tindakan yang itu kemudian terhadap anak gitu ya.
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmic Foekh.
Kami sebagai organisasi beda dari PPIA misalnya yang adalah Perhimpunan Mahasiswa Indonesia di Australia.
Karena air ya, air itu selalu mengalir.
Problemnya yang dianggap membahayakan itu.
Dan menghindari terjadinya miscommunication gitu.
Untuk yang di bawah Ibu Julie Umboh tadi.
Tapi gue sudah mencari-cari sih, Cen.
Dan keseimbangan cairan dalam tubuh dapat terjaga.
Akhirnya gue bisa pembukaan seperti ini lagi bersama Abbas Talk.
Kita sudah untung, Mbak. Kita sudah untung.
Sudah berapa bulan gue di Bandung ya, nggak tahu juga saya.
Kaya nutrisi, protein, karbohidrat, lemak, vitamin, dan mineral.
Dan 58 orang yang terdiri atas 33 anak-anak dan 25 orang dewasa.
Di Indonesia, giant rabbit termasuk dalam kelinci hias karena harganya yang mahal.
Bahwa kenaikan itu tidak akan menimbulkan shock yang berlebihan.
Jika tenang, maka kita dapat berpikir jernih dan menemukan solusi untuk masalah yang dihadapi.
Melalui MOU dengan berbagai kampus begitu ya.
Tetapi besar kemungkinan ada semacam proses dialog.
Agus Widodo adalah seorang lengger profesional.
kayu apa pak yang pas gitu atau yang paling ideal untuk tanaman anggrek di bumbung
Di depan, di front row-nya itu ibu-ibu yang sosialite apa segala. Ya.
Paling tidak untuk memperpanjang gencatan senjata ya kemudian, Mbak Titin.
Kayu besar itu adalah.
Yang pertama adalah menghadapi kelompok teroris itu dengan kelompok moderat gitu misalnya.
Obesitas menjadi momok yang menakutkan.
Transformasinya atau jumlah rangkaiannya itu hanya 8.
Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Apakah benar kalau dia sudah beberapa kasus sudah dibongkar.
Mas Ganjar dengan Mas Prabowo itu.
Jadi punya hak juga untuk memilih.
Sangat mungkin mereka akan melakukan hal yang kemarin gitu.
Nah, itu yang saya kagumi dari diri Pak Musimin, yang itu mungkin bisa menjadi salah satu contoh di tempat lain yang digunakan cara serupa, konservasi anggrek dengan model adopsi anggrek.
Nyamuk berwolbachia adalah nyamuk Aedes aegypti pembawa virus DBD.
Yang kita terapkan juga cuman kadang-kadang karena kebutuhan, karena apa, mereka teledor nih.
Ya, pertama ada menurut saya.
Ya, Mbak Prita, aku ingin membacakan sedikit nih dari survei ya, dari data dari Northwestern Mutual 2018. Selamat pagi.
Standar dari broadcasting kita. Karena
Tidak mau menutup untuk melayani masyarakat hingga saat ini juga masih tetap tertutup.
Barulah saat Anda sudah mencapai dana darurat
Tanggung jawab guru dan dosen makin berat.
Ketua Umum Demokrat Saudara Agus Harimurti Yudhoyono.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.
Yaitu peningkatan laju kemampuan subjek untuk membuang nafas.
By the government. We need to have stricter controls and also
Karena kita juga mau kelarin.
Sepak bola Indonesia tanya dengan Liga Inggris yang sangat luar biasa aja.
Dan salah satunya adalah ayah kandung. Hari ini kita terkonfirmasi ya dengan peristiwa itu. Ini.
Dan kemudian yang pertama adalah produksi dari Sanofi Pasteur bernama Dengvaxia.
Ini dia troli sepeda non lipat yang diuji coba sejak 27 September hingga 1 Oktober kemarin.
Di satu daerah dengan daerah yang lain, Pak?
Bukan sebagai subjek atas haknya yang mestinya ya menjadi bagian penting.
Megawati menyebut putusan Majelis Kehormatan MK tentang pelanggaran etik para hakim.
Kalau gue lihat itu Indonesia itu juga kasihan.
Kita tidak melihat itu, biarkan saja gitu.
Dari sisi orang yang terlibat di situ ada tidak ada keinginan untuk melakukan itu ya.
Yang kedua mungkin adalah apa namanya social impact gitu kan.
Pada bulan Mei itu berkisar antara 31 sampai 34 derajat Celcius.
Kepala BMKG Dwikorita Karnawati menegaskan.
Tapi kalau ada insentif kan beda.
Kenapa? Seperti kita nanam cabai aja, itu bisa kita per 3 bulan itu kita sudah bisa mulai panen.
Gelang identitas haji ini wajib dipakai oleh jemaah calon haji selama di Arab Saudi.
Salah satunya berangkat dari.
Tetapi untuk upaya yang dilakukan oleh otoritas bandara.
Jadi kalau zaman dulu masih tanpa chip, itu data, semua data ada di sini.
Kemudian tadi kalau kita Laura Anna sendiri insidennya boleh jadi terjadi 2 tahun lalu.
Belum pengalaman, kita kasih makan.
Ini artinya hari ini cukup menjadi hari yang tepat untuk orang-orang atau masyarakat dari DKI Jakarta pulang ke kampung halaman mereka.
Desa Limbang Sari, Kecamatan Cianjur.
Dan jadi ngeklaim diri sendiri sih kena penyakit mental itu.
Lihat youtube yang lari bersembunyi masuk ke dalam pasir.
Penumpang itu lebih objektif ya.
Pada sisi 4 sampai 5 tahun terakhir, artinya data historis itu menunjukkan.
Semoga beliau-beliau dari petani Kanrapia tetap selalu dilindungi oleh Yang Maha Kuasa.
Setelah aturan devisa hasil ekspor dilakukan Bank Indonesia.
Terus West Bandit dengan datangnya Respati Ragil.
Pengunjung juga bisa mengikuti talk show seperti yang terdapat di anjungan Pemprov DKI Jakarta.
Dilaporkan ada 10 orang yang dinyatakan positif difteri, 8 orang meninggal dunia dinyatakan suspek difteri.
Hari ini di Depok, di Karawang, orang Indonesia menyuarakan bahwa Palestina, we stand with them. Ya.
Eksklusif, kemudian elit-elit, darah biru di dalam tubuh Polri.
Serangan jantung paling ya kita nggak bisa dibuat main-main gitu ya.
Walaupun seluruh di pinggiran danau ini mengangkat setiap hari.
Dari SCI dan bagaimana.
Kegiatan PTMT dihentikan sepekan mulai 18 November hingga 29 November di wilayah daerah Kecamatan Pancoran Mas Depok.
Moda transportasi yang menghabiskan anggaran Rp32 triliun.
Puluhan santri melantunkan zikir di sebuah masjid.
Jadi bisa bervideo call.
Pola tidurnya sangat berantakan.
Nah, di jalur yang lain kami juga mengundang Dr. Mulyoto Pangestu.
Nah, kalau untuk hubungan percintaan.
Jadi ada beberapa tahap supaya sampah ini pindah ke tempat pembuangan sampah sementaranya itu.
Selamat mudik, sehat-sehat di kampung halaman.
Iya, tapi saya pikir level bargainingnya tidak di level itu.
Apa boleh buat, apalagi kalau diam kan nggak bisa makan keluarga.
Hasil dari bertani di lahan sekolah lapang ini juga menambah.
Themselves as something that we need to do to prevent that harm from occurring.
Padahal ini daerah ini jauh, lumayan jauh dari daerah kawah gunung begitu.
Saya sudah bersama dengan Ibu Siti Fatimah.
Perbatasan-perbatasan di jalur Gaza bagian timur.
Bantuan kerjasama dari kita semua.
Saya mendatangi salah satu warung yang menjual beragam camilan dan minuman kemasan.
Dan melakukan pengawasan secara ketat pada lokasi yang sudah buka kembali.
Kini saatnya kita memasuki fase rekonsiliasi.
Yang bagaimana Pak Prabowo akhirnya.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Baik Fikri, saat ini sudah terjadi krisis obat-obatan dan juga tentunya memerlukan tambahan.
Di sekolah ya cuman main cup-cup doang. Terus kayak sekolahnya kurang. Oh, tetep.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional, Saudara Zulkifli Hasan.
Dan Ketua Umum PB PMI Mas Abdullah Sukri.
Dapat 124 juta dolar dividen ekonomi setiap tahun untuk Australia. Maiy Azize dari kampanye Everybody.
Jadi dikasih pemahaman dulu ya terkait dengan pentingnya sunat.
Tapi kalau diangkat dan diberhentikan setelah mendengarkan pendapat dari DPRD.
Menurut Anda obat yang tadi Anda sebutkan bukan itu obatnya.
Dan acara kedua yang ingin kami selenggarakan tahun depan atau akhir bulan ini adalah sebuah program proyek acara.
Khas yang mudah ditemukan di sudut-sudut kota Surabaya, permintaan bahan baku sayur semanggi pun
Karena menurut kami itu sudah, apalagi kalau dibandingkan dengan di perguruan tinggi ya, hanya mendaftar lalu tunggu pengumuman.
Maka apa namanya, Anda dibantu untuk mampu menghadapi kenaikan harga-harga barang, gitu kan?
Tapi kan sekarang memang lagi banyak lagi pergi.
Tapi pada saat hari H melakukan aksi.
Cerita mistis seolah menjadi bagian dari kehidupan yang
Dan kita tidak ingin terjebak olahraga basket ini menjadikan atlet ini di dalam tanda kutip ya.
Biasanya sekali dalam sepekan atau menunggu sampai tempat pembakaran penuh.
Saat hari libur, pasangan suami istri ini bisa menghasilkan 3 hingga 4 video reels yang langsung diedit oleh Rama.
Baik, siapa saja nanti yang akan hadir pada malam hari selain dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Dito?
Makanya dari situ lah ya. Mulai, mulai.
Bahkan belum sampai ke 40%. Itu gitu ya?
Gede banget ini, Mbak. Iya, banyak banget. Titanic kalah ini, Mbak. Jadi ini yang masa kecilnya seneng banget sama lihat kapal dan
Lebih dari 26 juta kendaraan bermotor memadati Jakarta setiap hari.
Iya, kita udah ya nonton di beberapa video juga kan seperti yang udah gue bilang tadi kan.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda, Arya Dita Utama, langsung dari Jakarta.
Jadi wajib untuk di dalam profesi atau di dalam ruangan.
Nggak ada urgensinya untuk membangun banyak-banyak aplikasi.
Nah, Sumsel itu lagi banyak program pemerintahnya.
Sama jangan lupa subscribe newsletter.
Yang lain juga yang jadi
Bisa las gardannya supaya dia terkunci mati. Dan yang kedua, mobil itu harus sedan. Kenapa? Karena
Lalu kemudian harga terus naik di pasar internasional.
Endang mengaku ia adalah seseorang yang sebisa mungkin mempraktikan langsung apa yang telah dibaca.
Dan juga bagaimana kekuatan politik di parlemen per hari ini.
Jika tidak ada tanda kehidupan.
Mereka akan membawa topat atau ketupat ini ke rumah.
Rangkaian bekas dari luar negeri.
Tapi di sisi lain juga seharusnya.
Tinggal nunggu Tinggal nunggu. Tunggu kejutan-kejutan ya. Gibran juga bilang.
Dia bisa bayar pakai kartu, dia bisa bayar pakai cash.
Artinya pemerintah menempatkan dia sebagai outsourcing.
Karena kalau dimasukkan ke dalam satu sequel.
Yang ketika kita berada di birokrasi.
Serta harapan dalam P kan itu.
Waktu itu habis sakit pernah turun.
Seperti saya menuliskan di situ ada beberapa komunitas agama di pengajian.
Bahan utama membuat kacang shanghai tidak lain dan tidak bukan adalah kacang tanah.
Minimal tamatan SMA lah, minimal seperti itu.
Oke, baik. Rencana berapa hari di kampung halaman di Bangka?
Kan publik sudah tahu sebenarnya bahwa Pak Jokowi dan PDIP ini hubungannya tidak baik baik saja.
Tarian barongsai sendiri sedianya memiliki arti mengusir roh jahat, memberikan kemakmuran dan keberuntungan.
Tapi Kliwonnya ini ahli bicara.
Dan tidak diatur oleh sebuah bank sentral.
Cuman kalau untuk Indonesia di Melbourne ini cukup familiar ya.
Kita bicara 260 ribu sekolah lebih.
Kalau komputer kan biasanya di rumah pakai LAN aja.
Tentunya kita sama sama berharap agar peringkat ini juga semakin tinggi lagi.
Di mana rumput asli merupakan sekitar 95%, rumput sintetis sekitar 5%.
Eli mengantarkan kucing ini ke rumah singgah Klau karena di rumahnya sudah terdapat banyak.
Selamat malam Ibu Retno, apa kabar?
Pembakaran tidak dilakukan setiap hari.
Sebagai bekalnya ketika nanti sudah gantung sepatu.
Kurang sehingga jelas daya tahan tubuhnya terganggu.
Tetapi dia terhadap motivasinya kurang.
Nah, saya akan coba menanyakan langsung kepada pedagang.
Ah, saya gak khawatir kalau ini rubuh, soalnya ini hanya
Pemilik sepeda motor bahkan mencoba naik ke truk petugas.
Yang di atas ini jangan sampai tertutup sama sekali buat sirkulasi udara.
Tadi juga mengatakan menang satu putaran, Bang. Mbak Rifana, loh, makanya kita menjawab juga apa kita tidak mungkin satu putaran.
Tapi ada nggak pengawasan lain?
Dan kami megang dari importer 20 ribu ton.
Peningkatan permintaan air minum dalam kemasan galon ini tidak terlepas dari kekhawatiran warga.
Nah, kita mendengar bahwa Muhammad Suryo ini dihubung-hubungkan dengan kedekatannya dengan Kapolda Metro Jaya Pak Karyoto.
Kalau kemudian ditambahin tugas untuk mengawasi mantan napi terorisme.
Mengatakan memang tujuannya adalah.
Angka golput tersebut tercatat turun sebesar 40,69% dibanding golput tahun 2014 sebesar 58,61 juta orang atau sekitar 30,22% dari keseluruhan pemilih.
Tahun ini ingin mencoba mengadu keberuntungannya untuk menjadi caleg DPR RI.
Ada 4 atau 3 lah dari Jateng kan yang juara kan.
Kalau beras gabah di daerah naik, kenapa beras gabah di daerah naik? Karena
Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Ai Mariati. Bu Ai, selamat sore. Terima kasih atas waktunya.
Sebagai simbol keeratan hubungan persahabatan antar kedua negara yang telah berjalan selama 65 tahun.
Akhirnya produksi hormon pertumbuhan meningkat.
Nanti mudah-mudahan di game berikutnya melawan Thailand.
Survei yang dilakukan pada tahun 2020.
Iya itu. Mm-mm. Ini jatuhnya ke sini ada beberapa spesies ini. Terus jatuhnya ke sini ya.
Baik dari mulai wakil presiden dan sejumlah menteri.
Ini adalah logam yang besar.
Tetap menyarankan untuk menggunakan masker saat beraktivitas.
Yang unfortunately tadi nggak bisa dimainin yang Really Really Want. Iya.
Dari dia umur masih
Aku udah gak kaget gitu.
Awal-awal tuh sebenarnya kita nggak main langsung ke pemilahan, pengelolaan sampah.
Yang tadinya awalnya dimulai hari Kamis, kan hari Jumat baru bisa dimulai.
Dari paparan Bu Sri barusan adalah
Meski suami dan anak-anaknya sempat tertimpa puing.
Bahkan di tubuh Aedes albopictus yang merupakan sepupunya Aedes aegypti itu,
Ya itu udah terutama udah lebih banyak investor asing, investor luar negeri.
Tak jauh dari lokasi Linda, masih di Kampung Padat, Jakarta.
Balik dari kampung halaman, jangan bawa rombongan satu RT untuk pindah ke Jakarta ya.
Dan ya kita sih goalnya sih sebenarnya bukan made Indonesia lagi.
Tetapi kemudian dicampur adukkan seolah olah.
Kalau Anda pernah menyaksikan film fiksi ilmiah dari Hollywood berjudul
Ya sebenarnya nggak salah juga para founders itu ingin punya goal.
Ada pernyataan yang disampaikan oleh penasehat hukum Ferdy Sambo.
Dan itu tidak saja di dalam undang-undang.
Rekor itu dipecahkan oleh mendiang Eduardus saat ia mengikuti ajang PON di Jakarta tahun 1900.
Tapi harusnya kan saling membantu ya, maksudnya saling-saling bisa mikir.
Dalam hal ini kekuatan presiden.
Tentu dengan berada di luar kekuasaan itu akan memberikan sebuah harapan baru.
Ya baik, tapi sebenarnya di RUU ini kita bisa lihat satu dari sisi proses, kedua dari sisi substansinya ya.
Ya, kita bersama-sama teman-teman lain di asosiasi juga berusaha koordinasi terus untuk membantu Kementerian Perdagangan, Kementerian Perindustrian.
Kemarin mereka latihan di Turki luar biasa.
Tapi pada saat itu menjadi bagian daripada pembicaraan koalisi pada saat itu.
Anda memberi izin, harus bertanggung jawab mengawasi.
Ya itu mungkin dia infeksinya bisa berlanjut ke saluran nafas bawah.
Negara kita yang harus kita genjot lagi.
Di sini udah bertahun-tahun di sini terus, jadi ya balik lagi.
Dan pilihannya menurut saya kalau di Indonesia dengan sayur tropis atau buah-buahan tropis.
Kira-kira pasangan mana yang cocok untuk memimpin Indonesia.
Maupun semifinal kemarin mengalahkan Singapura.
Kendaraan logistik yang masih melintas diminta menepi di tempat aman.
Iya, kalau tadi saya sempat berbincang-bincang dengan kepala sektor sendiri.
Tetapi ini artinya adalah sumber air.
Dan bahkan usia perkawinan 5 tahun.
Dengan sendirinya Pak Jokowi itu adalah pemimpin bangsa, tokoh bangsa yang selalu setia dalam sepanjang hidupnya. Gitu.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap harga beras di pasaran, Pak?
Ratusan orang meninggal, ratusan rumah hancur, dan ribuan orang mengungsi.
Kemudian memilihkan strategi yang tepat, memilihkan cara latihan yang tepat.
Kebetulan nemu hobi baru, itu ngedit video.
Baru mau tak buat kayak gimana, bentuk polanya gimana.
Ya ini memang posisinya memang tidak memungkinkan untuk kita bangun untuk di beton misalnya.
Kalau di Warung Capit, kalau joget ini kan hiburan. Hiburan.
Nah, ini kami juga tadi sempat mengatakan hal ini ke panitia All England sendiri.
Itu saya kira bisa dilihat kinerja Golkar dalam pilpres kemarin ini.
Fans ini pasti merogoh kocek dalam-dalam untuk mendapatkannya.
Faktanya memang peran itu berbeda.
Anda pasti punya teman atau rekan yang selalu pamer tentang liburannya, hobi makan di restoran mahal, atau memakai item fashion terkini.
Tawaran dari Tono Suratman yang kemudian menjabat sebagai ketua KONI itu tak Agus sia-siakan.
Adalah torpedo gas.
Pertama adalah namanya kita membelanjakan uang itu kadang, bukan kadang.
Keterbatasan lahan menjadi salah satu penyebab.
Kalau guru baik K2 maupun yang honorer ya, K2 maupun non K2 itu kan langsung tanpa tes.
Karena tadi ada beberapa penumpang yang juga mengeluhkan ternyata check-in online juga sulit dilakukan.
Tidak semua desktop berharga lebih murah dari laptop.
Persoalan ekonomi ini tidak mampu adanya ketahanan mental, ketahanan jiwa, dan lain-lain, sehingga jalan.
Namun sejak pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia pada tahun 2020.
Otomatis pasti didasarkan pada kutipan akta kelahiran dan sebagainya.
Ya, seperti opor, sambal goreng,
Tahu harus dibersihkan, dipilah, tapi lebih memilih enggak, lebih memilih tidak bergerak gitu.
Nah, problemnya adalah dengan apa yang beliau lakukan, mengambil 400 orang dari luar kementeriannya.
Berikutnya saya diajak menangkap youtube menggunakan jaring.
Yang itu ternyata juga menemukan anggrek juga yang Pak Musimin belum memiliki.
Kesembuhan yang diberikan melalui tangan tangan terbuka orang orang baik yang mau merawat sesamanya.
Porseni tingkat SD sekota Magelang.
Cuci mata lah kalau di Esa Unggul gitu kan.
Israel yang didukung oleh negara-negara yang besar.
Ternyata ada beberapa barang kebutuhan pokok.
Ya dan ini jangan dilupa juga sama kasus yang terakhir kan.
Pertemuan-pertemuan yang lebih sifatnya personal.
Akan pendekatannya akan lebih mudah gitu.
Atau misalnya ada yang mendapatkan fasilitas-fasilitas dari kantor, pinjaman lunak.
Namun siapa sangka, di balik keindahan yang tersaji saat ini,
Jadi lalu yang tadi persoalan persepsi bahwa apakah subsidi harga barang, apakah subsidinya ke orang.
Ini ex apa itu tentara-tentara Afghanistan yang dikirim ke Afghanistan, yang dikirim ke Irak.
Dengan melakukan penggalangan, kita bisa tahu sel itu bergerak ke mana.
Itu di besok hari. Ini udah berlangsung selama kurang lebih 5 hari, belum ada progres signifikan.
Ini tadi gue ngomong gini, Cel, gue ngerti maksud lu, maksudnya lu udah timnas 3 kali waktu itu posisinya, berarti kalau misalnya lu next ada event lagi minimal lu diseleksi lagi ya, Heeh, yuk, yuk. Cel ya?
Pengelola membatasi jumlah pengunjung.
Dengan tarif ya mungkin PP 50.000 dia masih mau.
Apa nggak merasa sumpek atau?
Yang menjadi korban penipuan bermodus penggandaan uang oleh Wowon Erawan.
Yang sempat diajukan oleh Bupati Bandung saat itu.
Profesor Ranadheera telah mengidentifikasi tujuh jenis penipuan makanan.
Kalau kondisi fisik kita tidak nyaman, itu bisa berdampak pada perilaku kita di keseharian.
Satu hari lamanya, terus ada proses pembakaran.
Besok lusa ternyata sudah digitalisasi.
Karena harga obligasinya udah jatuh.
Namun di balik gemerlap modernitas ini, ada bagian yang tak terlepas dari sejarah.
Pizza dengan topping tenderloin panggang.
Sebelum 30 menit aja dia udah mulai memudar nih nodanya.
Pandemi COVID-19 juga berdampak terhadap rumah koran.
Ini apa yang harus saya lakukan untuk menjelang mudik agar kendaraan saya nanti prima pada waktu melakukan perjalanan jauh.
Seorang bayi yang baru berusia 3 hari berhasil ditarik dalam kondisi masih hidup.
Yang bisa membersihkan luka. Itu kan.
Ada yang 50 tahun tinggal kesuburan tanahnya.
Potongan ya mungkin lebih tepatnya, bukan beasiswa.
Saya pakai narkoba itu sudah lama, sudah cukup lama menurut saya.
Untuk menjawab pertanyaan publik, kok bisa ya jika kemudian ada kasus kekerasan,
Layanan laundry gratis disiapkan di sebuah pengungsian yang ada di Penanggal.
Untuk mengurangi polusi udara dan kemacetan lalu lintas,
Makanya saya mau tanya nih ke Kompolnas, Pak Yusuf.
Ia terinspirasi untuk membawa UMKM Indonesia ke ranah digital.
Memiliki latar belakang sebagai dokter hewan yang peduli terhadap kesehatan peliharaan membuat pasangan suami istri Monik dan Mixal tergerak untuk mendirikan sebuah klinik hewan mandiri pada September 2019 lalu.
Ketika kita berbicara tentang mencerdaskan kehidupan bangsa.
Memberikan tamparan luar biasa kepada pemerintahan Amerika.
Betul, kita semua sebenarnya memang harus menerapkan pola ini.
Direndam dulu selama satu malam dengan bumbu rempah, minyak wijen, dan saus tiram.
Karena kita mengetahui bahwa beberapa waktu lalu Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengatakan bahwa di sini menjadi salah satu lokasi rawan gempa.
Seperti mengurangi membeli beras, telur hingga kebutuhan pokok lain.
Saya lebih meyakini kalau pertanyaan mengenai apakah PDI Perjuangan akan masuk ke dalam koalisinya Prabowo atau tidak.
Temui di pasar ketika dilakukan reportase masih harganya masih mahal dan terutama untuk curah itu masih langka.
Adalah syarat mutlak dari demokrasi.
Jadi disangkanya meninggal gitu.
Masih di kawasan dataran tinggi Padusan Pacet Mojokerto yang berhawa sejuk,
Misalnya 3 juta atau 5 juta seperti apa sampai mungkin di atas 10 juta begitu, Mbak.
Dengan fasilitas permainan anak terbanyak di Indonesia.
Lalu kemudian di situ ada denim.
Karena pengembangbiakan serangga menghasilkan lebih sedikit limbah dibandingkan dengan pengembangbiakan hewan.
Korban yang terluka mencapai 2.046 orang dan korban hilang.
Bagaimana pergerakan tiap pemain itu.
tentunya ya juga tidak bisa lepas dari pengaruh media masa ataupun tentunya sosial media ya dalam sehari hari ini ya
Bolon, Evan Askam, Lumajang, Jawa Timur.
Karena setiap orang tuh kebutuhannya.
Yang membedakannya dengan gangguan ginjal lainnya.
Hal ini menghambat proses bertani yang baik.
Saya sendiri ingin melihat perubahan sosial di sana bagaimana.
Nah, gorden itu dari 2015 sampai dengan sekarang.
Ya, ini mah hampir mungkin semuanya aja.
Setelah wukuf, jemaah calon haji akan melakukan lempar jumroh.
Apakah mereka akan mengalihkan penerbangan mereka?
Kau-kau sekarang lebih kayak kurang.
Cak, gimana kita harus healing di Pacet Mojokerto ini?
Menghentikan lajunya kendaraan di atas sumbu 3.
Calon penumpang bus di Terminal Purabaya kini wajib mengunduh aplikasi Peduli Lindungi di ponsel masing-masing.
Terus sate festival itu yang seolah-olah itu pesertanya adalah orang-orang dari Indonesia.
Dari sebanyak 44 referendum dalam sejarah Australia, hanya 8 yang disetujui dan 5 di antaranya gagal.
Di mana setiap orang dengan bebas bisa membicarakan masa depannya.
Salah satunya dengan memproduksi mie letek.
Bantuan dari pemerintah negara bagian Victoria.
Kemudian jika berkeluarga ini akan lebih besar lagi.
Yang dapat dibagi kepada para pendengar kami.
Dalam siklus tanam itu, siklus panen.
Sebenarnya evaluasi apa yang sejauh ini sudah dilakukan oleh pemerintah India?
Jadi kita buat menggali di
Hi, how are you? Can I get a veggie sausage with onions, please?
Terus di Borneo dia ngambil Coach Tondi, yang jelas lu tahu sendiri kemarin di PON gimana kan.
Walaupun mereka dua tim baru, tapi kalau kita lihat Pasifik yang kena musibah tahun ini dengan
Nah, untuk honorer-honorer ini kan dikatakan nantinya menurut pemerintah.
Dan ini sudah merupakan bagian dari rencana strategis pengendalian denggi.
Komunikasi itu harus dijaga betul karena terkait dengan stabilitas politik dan juga pemerintahan.
Sebagai orang tua, ia merasa anaknya memiliki minat baca dan kemampuan bersosialisasi.
Itu kan kalau saya baca juga di media itu dibantuin juga kan sama Om Ade ya, Ade Rai.
Sementara itu ada kesulitan bagi para pengakses situs PPDB ini, terutama ketika trafiknya sedang tinggi-tingginya.
Ada lagi nih, mini horse yang bisa anak-anak ajak keliling area Tipi Barn.
Jadi itu yang diceritakan oleh Pak Erlangga.
Yang dalam internal tentu dari sisi kondisi profil psikologisnya sendiri.
Semeru, gunung tertinggi sepulau Jawa ini terus bergejolak.
Nah, ini juga saya percaya nanti di dalam proses penuntutan pasti juga ada resiko resiko yang harus dihadapi oleh pihak kejaksaan.
Dan dari Golkar melihat ada linearitas yang cukup.
Tiap variannya punya perbedaan bentuk, ukuran, warna, tekstur, hingga rasa.
Tinggi lesinya, semakin tinggi level cederanya.
Sebagai sebuah manuver Golkar yang per hari ini tercatat sebagai kekuatan tertinggi di koalisi Indonesia Maju.
Hampir sama dengan yang ke Anies Baswedan.
Bahkan masalah-masalah dunia itu seperti tidak ada.
Pernikahan Ahmad Faisal Al-Karim dan Fitri Ahlakul Karimah.
Sejak pagi, bahkan sebelum matahari terbit, sudah harus bangun, masak, menyiapkan diri sendiri, membangunkan anak-anak.
Ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan.
Kalau untuk yang mungkin bukan perokok atau juga untuk masyarakat yang ingin menjaga kesehatan paru-parunya.
Untuk mengamankan stabilitas politik dan juga pemerintahan.
Udah pasti tuh makan sama temen-temennya di sekolah.
Jadi komunitas di sini itu yaitu komunitas kawula muda kan itu.
Iya, meskipun syarat dengan sejarah dan juga pernah menjadi pusat perekonomian.
Seterang-terangnya kasus-kasus yang
Is generally recognized by public health experts, by the community.
Juga supaya memberitahu bahwa hati kita sebagai wanita itu seperti emas.
Berarti waktu itu waktu Bung Econ kecelakaan mah sedih banget ya Bung ya?
Maka kita siapkanlah kompensasinya.
Kalau nggak suka dengan sesama alpaka atau manusia bakal meludah.
Pada saat tidak dikasih makan, pada saat insulinnya turun rendah, pada saat itu terjadi.
Nanti dikawinkan, di selfing ya, kalau sendiri jadi polennya itu alat kelamin jantannya dimasukkan ke betinanya.
Ini perkara cocok nggak cocok itu ya.
Ntar di Pajak Inggrisnya juga ada.
Bantuan untuk COVID-19 pun dikorupsi.
Saat ini nama-namanya sedang kita siapkan. TKD Prabowo Gibran Jawa Timur sudah menyatakan siap menyambut kampanye terbuka.
Oh iya, itu kelebihan kalau itu umurnya.
Kalau kita punya pegangan itu, maka terjemahannya mudah.
Sekarang ketika sudah dioperasi pengecilan lambung,
Itu yang menjadi tantangan ya Pak?
Menarik ya, tidak selalu permanen gitu ya.
Lu masuk ke SMP Yos itu, SMP nya emang unggulan basket atau enggak tuh waktu itu posisinya tuh?
Siklusnya itu berapa kali? Sebulan sekali kah atau gimana, Bang?
Jadi intinya kita juga udah disumpah untuk kesehatan hewan itu, kita bagaimana mewadahinya, akhirnya terbentuklah Mommy Pet Care ini.
Kalau sampai motif ini bisa meyakinkan majelis.
Selain guru atau ada juga tenaga kesehatan.
Insya Allah kita akan terus, terus, terus, dan terus menolong.
Paparan terhadap PFAS telah dikaitkan dengan beberapa jenis kanker.
Oleh Satgas ini, apakah betul dari APBN atau ada sumber-sumber yang lain.
Pernah viral di media sosial, Nepal Van Java resmi menjadi desa wisata pada 2020.
Ini bagian dari untuk memperkuat keuangan dari setiap perguruan tinggi negeri ya.
Tapi ini umum Umum yang saya dapat dari tanggal Masehi ya. Senin Wage.
Atau ke psikiater. Kesannya kalau
Berbuka puasa identik dengan gorengan.
Tapi kemudian orang tua itu tidak dibiarkan beraktivitas karena punya kekhawatiran tertentu nanti gampang capek ya.
Itu borongan, berangkatnya ya biasanya jam 7, setengah
Ini pemilu, misalnya kalau dilakukan terjadi dua putaran misalnya.
Kalau yang pada metode elektrokauter itu dijahit, ini kita nggak pakai penjahitan, tapi kita pakai sealer.
Alat legal yaitu magnetic card reader yang biasanya digunakan di industri atau bisnis perhotelan.
Dan bukan melegalkan parkir tidak resmi alias parkir liar.
Itu negara yang besarnya cuma satu kecamatan.
Pledoi masing masing individu bagus sekali.
Karena hoarding disorder ini, gangguan hoarding ini ada levelnya gitu. Di tahap-tahap awal tuh yang mengumpulkan barang-barang yang ada nilai-nilainya.
Jadi kayak apa, kita ngomong kayak perang Diponegoro gitu.
Berbagai kebijakan telah diambil untuk mempermudah para pengguna sepeda dalam beraktivitas.
Karena mereka tentu berusaha untuk mendapatkan pasar yang kecil ini.
Semua pencapaian bersama Pak Jokowi.
Jumlah itu belum termasuk pekerja.

Burung juga jadi satwa favorit untuk dipelihara.
Dan potensi tanaman yang ia sebut mahkota hutan itu nantinya hilang akibat aktivitas Gunung Merapi.
Saya pikir ini adalah kekuatan di masa pandemi untuk kita.
Dan masih banyak lagi.
Wida Subianto, Didin Iswandani,
Dan ya itu masalah karantina juga jadi problem tersendiri buat IBL tahun ini gitu.
Informasinya jam 11 malam.
Kalau secara keseluruhan naga kayu ini apakah membawa keberuntungan buat Indonesia?
Walaupun kamu harus menunggu, tunggulah saya menjalani proses hukum ini.
Jika inisiatif menyediakan troli ini merupakan inovasi.
Ini apakah itu akan juga menentukan begitu masyarakat kita dalam
Rumah Singgah Klo tidak mungkin ada, tidak mungkin bisa besar.
Dan kita juga belum tahu sampai berapa lama lagi terpenuhinya.
Kesempatan langka ini tentu tidak boleh dilewatkan.
Cuma kita sekarang harus lebih cerdas memilah-milahnya ya.
Masih banyak solusi lain bagi para mahasiswa untuk menyelesaikan permasalahan UKT.
Jejak digitalnya silakan bisa dilihat.
Menurut Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Sangat mahal dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan mulai diakui sebagai kesenian khas Tuksongo pada 19.
Jadi paduan atau kombinasi antara saus kacang dengan sayurannya pas sekali.
Tapi tahukah Anda ke mana Agus saat tidak berada di lintasan ini?
Tumbuh di atas tanah.
Yang memang mereka ini nanti ditempatkan sebagai outsourcing saja gitu.
Membersihkan youtube ini sangat mudah. Kita tinggal melepaskan cangkang youtube dan menyisakan badan dan kaki-kakinya seperti ini.
Desa yang dihuni oleh sekitar 1.300 keluarga ini punya potensi pertanian yang besar.
Maka ketika hanya dengan pendekatan medis itu sama sekali belum menyelesaikan masalah.
Saya kira juga perlu dilihat jejak rekamnya seperti apa.
Maka besar kemungkinan informasi-informasi bahwa Pak Jokowi akan masuk dalam partai-partai kekuatan politik besar, barangkali itu akan menjadi nyata.
Mulai dari durian sinapel, durian perwira, durian ketan, dan durian varian lainnya.
Sehingga berpotensi melakukan kembali aksi teror.
Tim, berarti logikanya sih ada 4 tim yang bakal lolos di setiap divisi.
Ia bertemu dengan Sulistiono, peneliti dari Pusat Studi Lingkungan Universitas.
Hal ini karena orang tua tunggal menanggung beban yang lebih berat.
Bagus itu apa namanya, cuman sampai SMP. Jadi.
Mari kita sambut anak Balikpapan, Abraham Renaldi Wenas.
Ya, untuk teman-teman di Indonesia, selamat menjalankan ibadah puasa Ramadan.
Kalau halus semua kadang suka ambyar.
Alih-alih membuka hutan dan menanam sawit seperti banyak orang di Seruyan.
Perabotan dengan ukiran yang lebih kompleks.
Kemudian sekitar 10 sampai dengan 15 menit tempat saya berdiri tadinya di sini ini cukup ramai.
Lalu terakhir waktu kemarin kita menghadapi COVID, kita juga berikan diskon listrik.
Jadi saya ingin menyampaikan bahwa pertandingan selesai.
Maupun MPR, kemudian lalu Gibran misalnya.
Ini orang kok sudah ngamuk, sudah gila parah.
Karena jujur, pemilih Anies itu.
Kami memberi rekomendasi aktif ya.
Jepang secara resmi membuka lembar baru era Reiwa di bawah Kaisar Naruhito pada Mei 2017.
Avoid having those types of particulars noted in your resume.
Upayakan untuk memaksimalkan waktu yang dimiliki untuk anak dan doa sebagai afirmasi positif.
Kalau udah liburan atau misalnya traveling kan yang mau dijual apa?
Lalu yang menarik adalah ketika tadi ya Pak, Anda katakan barang-barang tersebut disimpan dulu di warehouse, membutuhkan waktu untuk apa namanya menyewa tempat, electricity dan juga untuk maintenance.
Ibu Dian, tadi salah satu saran yang disampaikan oleh Prof Cecep adalah bagaimana kalau semuanya bisa diakses secara online begitu.
Yang pertama, tentunya kita bersyukur bahwa kita bersama-sama.
Eksportir harus menjamin produk yang diekspor bukan berasal dari kawasan pengundulan hutan setelah 2000.
Belum lagi nih di bagian kerah. Ayo, siapa nih yang baju putihnya di bagian kerahnya suka ada kuning-kuning?

Beragam kegiatan menarik bakal disiapkan seperti Who Wants to be a Journalist, Vote on Location, hingga ikut serta diskusi interaktif on air political show dengan menghadirkan narasumber elit politik populer serta
Ini biasanya kalau dikeringkan bisa berapa lama nih jadi tepung siap pakai?
Yang paling apa istilahnya menengah ke bawah ya itu.
Seperti apa untuk dessert ya, untuk makanan penutup, untuk kue-kue.
Nancy Chen adalah salah satu dari sekian banyak warga Australia yang berjuang untuk mencari bantuan pangan.
Sehingga dengan satu upaya yang sangat mungkin menarik.
Sudah 2 tahun terakhir, pria 52 tahun ini bergelut selaku porter di pelabuhan ASDP Telaga Punggur, Batam.
Termasuk kabar baik bagi pengiklan.
Semua juga merasa aman dan nyaman. Aman dan nyaman.
Ya, baik standarisasi misalnya sarana prasarana.
Tertinggal aja. Itu gimana kalau dari sekolah? Iya.
Pak Daus, kalau boleh ini sedikit, berapa total jumlah keluarga semuanya kalau ngumpul?
Insya Allah ya. Ini habis sahur tadi jam 5 pagi ya Mas, sejam yang lalu berarti.
Eh, tapi lu kemarin pas lagi di Sinlui itu.
Kita melihat bahwa Indonesia kita ini gudangnya orang bermasalah tak terselesaikan.
Bima Perkasa pun tidak mentereng prestasinya.
Saya yakin pemerintah Saudi pun belum memiliki.
Oh enggak, kalau umpamanya dulu dulu waktu kuliah,
Seberapa kemudian kalau Anda katakan itu menjadi instrumen.
Cabai sama sekali karena memang kenaikan yang terjadi sejak satu bulan terakhir ini cukup luar biasa.
Nah, ya udah kita buatlah desainnya.
Nah, ini kan jalan harus tetap bersih, tidak boleh ada sampah.
Dan semua dibiayai oleh pajak yang dibayar oleh rakyat.
Ada suasana yang lebih sejuk.
Kemudian banyak sekali tenun yang berbeda.
Rasa rindu Suminah untuk berjumpa anaknya yang hilang akhirnya tuntas.
Delay hanya terjadi sekitar 30 menit sampai 1 jam saja.
Kelihatannya udah banyak, tapi kayaknya itu-itu lagi yang dipakai. Hah, udah berantakan banget ya kayak lemari saya ini.
Sebuah badan yang menjalankan New York Fashion Week itu.
Saya diajak waktu itu apa namanya ngurusin satu tim namanya Tomang Sakti kan di Jakarta itu. Kita.
Maksudnya bagaimana dengan kematianku gitu ya.
Dan nomor telepon kami semua tercantum di situs itu.
Satu ekor tarantula dijual mulai dari 70.000 hingga 300.
Bahkan di percetakannya pun dituliskan.
Sekilas, warung bakso ini terlihat sederhana.
Satya Wacana dengan Coach Jerry Lolowongan ya.
Di mana kali ini seperti yang tadi sudah saya bahas dan sampaikan.
Oh, itu masuk ke situ berarti gara-gara basket atau gimana? Ke Yos itu?
Tapi fasilitas kesehatan atau akses bagi WNI kepada fasilitas kesehatan, apakah KBRI memantau terkait dengan hal ini, Pak Hanafi?
Karena memang kata ibunya, kopi susu saset ini karena ada susunya.
Prof mengatakan beberapa kali bahwa ini jaringan.
Tetapi yang jelas mereka tenaga honorer ini ada banyak apa.
Dan ukuran dari kerincing yang sisi kanan sama kiri itu berbeda.
Jadi untuk di jenjang menengah yang dikelola di provinsi itu sudah lebih terbuka untuk publik bisa dilihat itu datanya.
Menginjak usia ketujuh, bisnis yang dipasarkan melalui website dan media sosial ini.
Berbeda dengan selebgram Merdianti Octavia.
Bekerja sama dengan salah satu pusat kegiatan belajar masyarakat di Kabupaten Sumedang.
Ini yang jadi primadona hari ini.
Ini proses evolusi yang wajar sih menurut saya. Oke.
Jadi relawan itu harus datang dari hati ya.
Yang masih banyak sulit mencari makan.
Penumpang perharinya itu melakukan perjalanan dengan tujuan ataupun berangkat dari stasiun Tanah Abang ke berbagai stasiun yang dilalui oleh stasiun Tanah Abang Parung Panjang ataupun juga stasiun Tanah Abang Rangkas Bitung.
Tentang aksi teror. Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Tetapi data itu saya kira belum fix, Mbak Adia.
Menurut Taufik, waktu yang aman untuk mencari jutuk adalah pagi sampai siang hari.
Maksudnya ada kain-kain yang kemudian warnanya berbeda.
Lia Mulyana menilai bahwa minat warga desa Kadakajaya terbilang cukup tinggi.
Yang mana ketika suasana ilahiyah itu dia rasakan.
Kan lucu-lucu nih kan. Bisa dipakai lagi nih.
Seperti apa sebenarnya? Memang kehidupan itu kan begitu. Kalau mau melihat sebenarnya ya ada perubahan.
Ongkos kami ke kampus juga pasti akan semakin mahal.
Lulusan Magister Manajemen Universitas Muslim Indonesia Makassar ini.
Saya berpikirnya masih ada 7 kilo kan.
Ini dan termasuk dari berbagai bentuk kekerasan.
Jadi ketika saya makan bakso tulang mudanya ini,
Hampir di setiap ruangan didekorasi dengan barang-barang antik, mulai dari kursi, meja, hingga lemari-lemari jadul yang dihiasi dengan aneka porselen.
Satgas ini ad hoc yang dibentuk.
Jadi waktu kita berpuasa sebenarnya terjadi yang namanya hormon stres di badan kita tuh tinggi gitu.
Tentunya harus sangat membatasi asupan garam sehingga kerupuk tidak dianjurkan untuk dikonsumsi tiap hari ya.
Untuk masalah angkutan massal ini pun.
Ketika pemerintah menetapkan satu kebijakan.
Baru bisa menjadi berguna.
Dan itu biasanya kita melakukan 12 kali pelepasan dalam periode setiap 2 minggu sekali.
kami pasti melihat bahwa ada peningkatan dampak terutama untuk komunitas komunitas sosioekonomi yang rendah
Akan dibuka dalam waktu dekat oleh pemerintah Kota Bandung.
Sehingga dari sebuah tantangan tersebut.
Eka, tapi tadi ngobrolin sedikit soal YouTube.
Itu tentunya nanti akan diatur kemudian ya, kriteria pun nanti akan dimunculkan dalam revisi Perpres 190.
Ketika asik-asiknya sedang mengajar waktu itu datang guncangan ya.
Pengguna laptop, jadi saya rasa perlu sih untuk yang anti radiasi itu mudah-mudahan ada.
Hingga 694 MHz atau seluas 216 MHz.
Toleransi tentunya antar sesama apa ya beragama hidup berdampingan dengan antaragama ya Mas ya.
Anda bisa pilih durasi bermain.
Yang kita tahu punya hubungan sangat baik dengan Pak Prabowo.
Maka di map, di aplikasi map yang ada di aplikasi PPDB itu,
Begitupun juga dengan Jokowi bertemu dengan Megawati.
Ini banyak requestan juga sih, Cen. Salah satu yang terbanyak juga kan.
Daniel menyatakan mengkombinasikannya dengan konten media sosial.
Rujukan.
Sebenarnya dia juga ingin solusi, ingin keluar dari masalah itu.

Kalau mungkin kan dulu gitu.
Untuk ikannya sendiri ini saya dapat profit kurang lebih 50 juta per bulan.
Sehingga mungkin tahun ini mereka mendapat peluang yang lebih besar dibandingkan yang lainnya.
Ini adalah bagian cara menangani kasus yang paling tepat.
Selain penerapan protokol kesehatan secara ketat,
Jadi kurang diperlebar biar masyarakat dan wisatawan.
Pendekatan kelompok-kelompok misalnya Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dan sebagainya gitu.
Kalau ada nih acara Indonesian fashion juga yang juga bisa dilihat.
Dan dicari solusinya supaya akhir tahun ini Anda sudah bebas utang konsumtif.
Yang bisa diciptakan oleh Ganjar dengan Anies.
Namun bagi calon legislatif tak serta-merta menggantungkan sepenuhnya ke alat peraga maupun souvenir cetak.
Sedangkan nanti di bulan Mei itu tadi bulan April 31 sampai 34.
Tapi sayangnya produksi menurun karena faktor cuaca atau El Nino.
Termasuk budidaya ikan sama ayam itu.
Ketika dia disentuh dengan kalimah-kalimah Allah.
Oleh Yova gitu kan, memang.
KPK terus mendorong perbaikan sistem dan tata kelola penyelenggaraan pendidikan, begitu ya. Apa namanya?
Video permintaan bantuan artis senior Dorce Gamalama.
Ya, keuntungan besar dari FOMO ini.
Perkara tersebut untuk kemudian dilakukan gelar perkara.
masih tetap berolahraga ya karena untuk memprotek dari udara yang lagi buruk akhir akhir ini
Biasanya tuh bulunya juga seperti bulu pada domba dijadikan wol.
Menyimpulkan sendiri. Oke, itu kan summary, makanya saya tanya nih penegasan. Politisi ini kalau ditanya nggak langsung dijawab soalnya. Loh, kan.
Tak hanya bisa menjadi alternatif gluten,
Agar perang topat berjalan tanpa kendala.
Itu menghubungi siapa misalnya atau ke mana begitu?
Suara-suara kemanusiaan ini yang mesti diangkat.
Tidak pedas, pedas, dan pedas sedang.
Berbagai cara sesuai dengan apa yang skenario yang sudah dibuat.
Ya udah di akhirnya berangkat ke Jakarta.
Tetapi sebagai sebuah upaya ini patut dihargai penghormatan.
Iya, biasanya kayak gitu. Kalau nggak kuliah doang, IBL nggak nerusin kayak gitu tuh.
Kementerian Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah memastikan TikTok akan kembali membuka TikTok Shop.
Different in each state and territory.
Kemudian yang terjadi lagi 2019.
Karena kita tidak bisa pungkiri pasti kita akan belanja.
Nah, saya memberikan saran kalau misalnya ibu-ibu rumah tangga pulang dari pasar membawa jenis sayur yang ada ruas-ruasnya itu, jangan langsung bawa dalam rumah dulu.
Ini makanya kita belajar sama Bu Daki.
Ada pula lokasi parkir tidak resmi.
Tapi ketika peak hours atau rush hours.
RSUD Sayang Cianjur mencatat, setidaknya 376 warga mendapatkan perawatan darurat.
Baru, tetapi saya yakin juga tidak akan menyelesaikan secara keseluruhan juga gitu.
Saya harapkan bisa menjangkiti masyarakat lain.
Bisa di Grogol, bisa di Rawamangun, macem-macem, Lokasari.
Yang akan menjadi penjaga TPS.
Besar lagi. Jadi.
Nah, itu saya belum melihatnya.
Didahulukan keluar dengan kami semua ke sana dengan saya gitu.
Karena DPR akan menerima kunjungan parlemen dari 40 negara.
Puncak arus mudik terjadi di Bandara Internasional Soekarno-Hatta bisa jadi hari ini.
Dari seorang pengurus misalnya?
Tuduhan keji yang pernah dialamatkan kepada Bung Karno dan itu menjadi trauma sejarah, stigmatisasi, itu dihapuskan.
Mengikuti dari apa namanya, taste-nya yang di sana.
Maka besar kemungkinan hal itu hanya akan menyisakan ruang yang sangat terbatas.
Dan kemudian untuk pertanian, untuk nelayan, dan untuk energi.
Waktu kita untuk melakukan hal yang menyenangkan.
Dan mendirikan usaha di sekitar danau.
Kita kembali ke novel itu. Jadi novel itu memang cerita rekaan.
Tapi saya nggak akan tahu nih kode ini untuk apa ya.
Kalau perlu 2 jam sebelum boarding sudah datang ke sini.
Yang bisa menjadi spirit buat kita semua di tahun naga kayu ini untuk terus berinovasi, maju, dan juga tetap belajar untuk memberikan yang terbaik dalam industri apa pun yang kita jalankan.

Mereka juga punya jam terbang yang tinggi.
Beberapa makanan ringan yang disajikan seperti bubur kacang hijau dan bubur ketan hitam.
Yaitu vakum, penyemprotan, dan umpan jebak.
Tapi di era sekarang ya.
Dan bagaimana kita beraksi agar kita bisa menyelesaikan persoalan itu.
Nah, kalau Anda selama ini sudah memiliki yang namanya sinking fund.
Kalau kita bicara mengenai pesawat tadi sudah.
Bisa berkembang biak dengan alami dan akan bisa tetap ada di alam.
Ya, kalau kematian mendadak biasanya prosesnya tidak terduga.
Memiliki izin sebagai peer to peer lending yang sah oleh OJK.
Dan seterusnya itu lalu kemudian dianggap sebagai anggota jaringan.
Karena masyarakat paham bagaimana teknologi bekerja.
Apakah masih ada kesempatan untuk bisa mendaftar?
Ongkos lebih murahnya adalah potong suku bunga mestinya.
Ketika bicara misalnya dalam konteks PDI Perjuangan.
Karena kita masih punya mimpi yang saya bilang tadi.
Yang menjadi tempat tidur mereka bertiga setiap malam.
Para pemilik hewan peliharaan bisa lebih tenang untuk menitipkan hewan kesayangannya.
Kans tadi kan Anies Muhaimin udah.
terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung
Umumnya adalah para simpatisan.
Tapi selain itu kami cukup santai.
Berita yang kami buat.
Jadi harapan saya karena di sini kan banyak orang cenderungnya ke perkebunan sawit, Pak.
Banting setir menjadi pembuat cenderamata pada 2000.
Seperti apa mereka melakukan.
Pak Mujib, ini cara kerja atau sistem dari budidaya ikan menggunakan biofloc itu caranya seperti apa sih Pak sebenarnya?
Apakah artinya chip juga belum aman gitu dari praktek skimming?
Belum termasuk pakan anjing yang juga diberikan kepala ayam dan nasi.
Seperti latihan kardio atau latihan beban di pusat kebugaran.
Tapi harga minyak goreng kemasan dan curah ini kan ternyata di pasaran masih saja tetap tinggi dan juga belum kembali seperti sebelumnya.
Tiga kloter atau 4 kloter gitu, sekitar seribuan lah.
Jadi masih banyak celah-celah di mana masyarakat sebagian itu masih belum memahami.
Baik, Pak Jayadi, saya ingin mencoba menegaskan kembali.
Kalau dibuka ke publik dan aksesnya Budian harus akses yang mudah.
Kita juga dibantu dari kepolisian yang kita sediakan di sini.
Mestinya Anda berhak juga untuk mengatur, tanda petik ngaturnya adalah.
Masalah ini bisa berupa sebotol anggur antik yang Anda beli dengan harga diskon online yang diencerkan dengan jus anggur.
Terkait dengan bagaimana kita bisa menunda kenikmatan.
Bom bunuh diri meledak di Polsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Ya mungkin coach itu lebih sayang mereka berdua karena dari Sulut ya. Jadi sepertinya coach itu lebih sayang ke mereka berdua.
Begitu mengatakan ketika dinaikkan.
Karena pada saat berbuka kadar gula darah Anda sudah rendah.
Supaya tidak menyebabkan sampai terjadi kekosongan barang.
Udah diambil oleh seorang pelatih kepala.
Sirekap itu sebenarnya satu sistem yang dipakai untuk mengontrol rekapitulasi manual.
Dan tidak mudah gitu ya untuk membenahi persoalan ini.
Dan bagaimana untuk meningkatkan tetap mendapatkan cuan, keberuntungan, kebahagiaan ini?
Konektivitas menuju daerah hunian itu yang masih kurang.
Jadi Rumah Korang bagaimana melakukan gerakan.
Memang harus kesadaran mengatur dirinya sendiri. Hanya.
Warna merah ini artinya tidak sehat.
Yang kadang butuh lebih banyak waktu.
Kita ceritanya saya mempasangkannya dengan.
Sangat menolong sekali bahwa dia memang sama sekali tidak.
Menemukan Hernik terlantar di taman kota.
Sehingga harga bisa berubah.
Juga akan dihadiri oleh misalnya tim Persija, Macan Kemayoran, tim kebanggaan dari warga ibu kota.
Dan juga satu lagi adalah adanya sikap keberatan dari pemilik kontrakan bangunan.
Kenzi beruntung orang tuanya rutin membawanya ke posyandu.
Sendiri loh, bahkan tokoh-tokoh masyarakat.
Yang mendirect dan yang mengemas tetap.
Itu yang menurut saya dari identifikasi tersebut kita bisa simpulkan bahwa ini adalah terafiliasi dengan kelompok JAD.
Kemudian meriset, melihat kondisi bahwa ini akan disahkan?
Dulu sih, mungkin setelah pandemi supaya lebih besar juga produksinya mungkin bisa.
Di situ saya minum air putih aja.
Tentunya gangguan neurotransmitter yang cukup berat ya, sedang sampai berat itu tidak cukup hanya dengan zikir.
Apakah kita tetap mau menelantarkan?
Namun tetap saja para pembeli dan penjual memadati pasar hewan terbesar di Boyolali ini.
Sehingga membangun komunikasi itu menurut saya wajib dan terus dilakukan.
Dengan satu narasi yang melekat pada satu kalimat.
Apakah kemudian ketika ini tidak didengar?
Khan Yunis pindah ke daerah Bet Hanun.
Dan itu pasti akan sangat merepotkan jaksa sendiri nanti ketika di dalam proses persidangan.
Bukan makanan olahan, itu akan jauh lebih baik lagi gitu ya.
Biasa memantau perkembangan Kenan menyarankan agar Kenan mengurangi bermain.
Dengan tadi dokter katakan trennya selalu meningkat dan bahkan menempati peringkat pertama.
Pada waktu regular season, pada waktu apa dunia ini masih normal nih.
Tetapi pekerjaan kita masih besar.
Manfaat bergabung bersama Sekolah Lapang Hijau Bakung Permai dirasakan betul oleh Nurmala atau Enor.
Kemudian tadi hepatitis yang juga pernah dilaporkan ada virus-virus lain.
Di tengah kondisi polusi buruk seperti saat ini,
Dinamika dan resiko yang ada di masing-masing stage ini beda.
Tanpa merasa tertekan, tanpa harus merasa kayak terpaksa.
Ke depan kita juga harus mengevaluasi terkait dengan deradikalisasi.
Seberapa efektif sebenarnya koalisi gemuk di pemerintahan?
Pernah sih kayak ketika lagi ada masalah gitu.
Jadi kalau lining itu dari posisi kita start sampai finish, di setiap tikungan kita harus drifting posisi mobil itu ada di mana.
Jadi memang concernnya itu.
Tentu prosedurnya adalah karena saat ini masih dalam tahap pemeriksaan berkas, penelitian BAP, tentu nanti kalau sudah dinyatakan P2.
Level keberantakannya berapa nih?
Dalam survei LSI tangkap begitu yang menjadi keinginan masyarakat sebetulnya terkait harga BBM, Pak Jayadi? Survei ini dilakukan.
Dalam nota pembelaan pribadinya, Richard Eliezer menyelipkan sebuah pesan khusus kepada tunangannya.
Sarinah, istri Musimin pun menilai suaminya memang mendedikasikan hidupnya untuk kelestarian tanaman anggrek dan lingkungan tempat tinggalnya.
Ya, perlunya dilakukan tindakan hukum untuk membuktikan secara hukum benar atau tidaknya.
Bob Tutupoly adalah salah satu musikus senior Indonesia.
Kemudian untuk menetapkan jarak itu tinggal memasukkan alamatnya di mana.
Karena kalau main bola kayaknya prestasi di sekolahnya ini kurang menonjol gitu.
Di mana ketika kita melihat pasangan yang ada di toxic relationship,
Seorang pembuat genteng dan batu bata. Tapi saya lagi akan ngambil pasirnya dulu. Ini saya lagi ada di
Oh iya. Enggak, lu kalau mau di Trans harus sama Edo. Hah?
Dan bekerja dengan penterjemah.
Rasanya nggak ada orang Indonesia ada yang khusus ngambil broadcasting di Amerika.
Maka tidak bisa mengintervensi kayak gitu.
Undang-undang tersebut sudah disetujui sejak April dan resmi berlaku sejak 16 Mei.
Saya tidak menjelekkan orang lain ya, tapi kebanyakan orang saat ini, apalagi generasi muda, itu yang dibayangkan kan finansial.
Karena lama-lama pencetusnya banyak.
Pelayanan birokrasi akan tetap optimal ke depannya?
Salah satu balita yang kini tengah ramai diperbincangkan baik di media sosial ataupun media massa.
Dan banyak negara bagian di Amerika Serikat yang membatasi penggunaan PFAS dalam kosmetik.
Itu akan membantu supaya sel otak kita itu akan tetap utuh dan berfungsi dengan baik.
Kalau yang paling banyak itu Tangerang sama Banten.
Ini udah sampah sampah yang luar biasa menumpuk ya.
Yang disusun oleh Melissa Compagnoni.
Tinggal tadi sisi ponnya dengan sisi wagenya itu yang saling melengkapi.
Tapi lebih melihat bahwa Presiden Jokowi punya hak untuk memajukan anaknya dan karenanya.
Dijadikan sebagai alat untuk mensosialisasikan kepada masyarakat.
Di regulasi PPDB sendiri itu ada bagian yang menjelaskan tentang pelanggaran dan sanksi begitu ya.
Untuk menyeret kalau itu kasus administratif ya administratifnya diselesaikan.
Saya kuliah ambil fashion tekstil ya, tekstil ya.
Selain onsen juga disediakan kimono, handuk, dan bagiak alias sandal kayu.
Kalau menurut Mas Anas tadi kan.
Umpamanya lah ini otomatis kan di bidang itu ya karena tidak ada honorernya berarti terganggu dong pelayanannya.
Kegiatan usaha ilegal dalam kawasan hutan di Kabupaten Seruyan menjadi yang terparah kedua.
Dampingi dan mengadvokasi masyarakat di tataran bawah.
Pondok yang juga menjadi tempat rehabilitasi ini.
Nah, ini berkaitan dengan timnas Indonesia.
Aku lagi bikin teh susu atau chai ala India.
Saya kok ya harus mengakui juga.
Membuat shock pertama kali.
Dan kita setuju kayak ada pros and cons-nya lah.
Ini nanti jam 1 sudah kering.
Enggak khawatir, justru mendukung, senang.
Meski tanah liat halus ini tidak sulit diambil.
Mendukung pemberontakan G30 SPKI dan melindungi tokoh-tokoh PKI.
Karena tadi prosedur yang begitu panjang mengakibatkan harga meningkat, stok tidak terlalu available, tidak terlalu banyak, dan pilihan juga pastinya tidak semarak ketika misalkan mereka menyambangi negara-negara asal produk tersebut, Pak.
Habis ini kerupuknya akan diterawang dan akan dipisahkan sesuai dengan ketebalannya.
Jadi ketika nanti di blend, dibikin saus, itu masih ada kurma-kurmanya.
Wisata buatan yang tersebar di 20.
Misalnya mulai dari Kementerian Dalam Negeri.
Ya, itu adalah sesi yang berbeda sebenarnya, Ibu, karena kan kita ada 20 desainer ya.
Supaya Indonesia menjadi shopping destination yang baik untuk masyarakat Indonesia maupun turis asing.
Secara nasional berdasarkan survei status gizi Indonesia atau SSGI 2020.
Jadi pertama secara substantif saya kira saya tidak kaget ya Ibu Mega mengeluarkan pernyataan sekeras ini.
Tidak ada kesehatan yang luar biasa.
Tidak kalah penting adalah memiliki asuransi.
Kepolisian. Kita tahu ini pekerjaan.
Pisang goreng satu ini berbentuk kipas dan menggunakan pisang jenis kepok.
Menciptakan lapangan kerja, economic impact gitu.
Thank you ya. Good luck terus buat Abbas Talk.
Yang selanjutnya untuk teman-teman HDCI, Gus Durian, sama kitabisa.com.
Dalam ini mereka tuduh bahwa ini adalah polisian.
Eriko, ini menarik juga ya bahwa Ibu Megawati kemudian menceritakan filosofi akar rumput melawan.
Bagaimana mengantisipasi skema-skema itu terjadi di depan mata kami.
Mengambil inisiatif untuk itu.
Dan kita tanpa sadari, kita bergerak pun kita juga nggak ini.
Ia pindah ke Inggris untuk mendaftar program pasca sarjana di Oxford University.
Jangan lupa juga untuk bagian wajah bisa ditutupi dengan mungkin topi atau kacamata juga ya, biar matahari tidak langsung merusak mata.
Peningkatan ini menyebabkan terkonsentrasinya kekayaan oleh segelintir orang warga Australia.
Akibat dari apa yang dilakukan oleh Jokowi.
Pekerja yang merupakan warga sekitar dan perantau dibayar dengan sistem borongan.
Jadi kami dengan tim.
Kemudian mendapat simpati masyarakat.
Anda bisa memanfaatkan sisa makanan untuk kompos.
Digunakan sebagai bahan dasar sop akan muncul di atas dandang. Nah.
Nah, tadi kan ada yang mengatakan seperti tadi Mas Abe bilang, Pak, masih ada yang belum merasakan manfaat itu.